Jumat pagi, pintu keberangkatan Terminal Domestik Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten ramai penumpang.
Ya, saya kira mungkin perlu waktu ya buat Kapolri.
Nah, ini kita sudah mulai proses pembuatan jenang gempol.
Setahun aja kita bisa berapa kali kena.
Selamat pagi Dokter Uci, apa kabar?
Itu sih, itu keyakinan yang udah ada turun-temurun itu.
Maksudnya ini udah pertengahan lagu terakhir gitu ya.
Kandungnya sendiri. Lalu mengapa kasus seperti ini terus terjadi, bahkan menunjukkan tren yang
Atau kita waspadai untuk daerah-daerah tersebut.
Banyak orang yang mau kerja security pertama-pertamanya itu student.
Nah, oleh karena itu cara yang bagus dengan vakum, vakuside, dengan menggunakan vakum sedot, kemudian baru dibuang di pintes.
Jadinya agak susah juga untuk dengerin podcast gitu kan.
Makan enak mungkin udah biasa ya.
Sehingga masyarakat di Indonesia bisa mengetahui setiap apa yang terjadi di sana.
Kemudian menjadi pecahan-pecahan kecil.
Bu ya? Tidak pernah gugur satu anggota.
Namun referendum tidak sama dengan pemilihan umum.
Sebanyak itu karena yang pertama kontribusi pemilih Golkar 75% sudah memenangkan Prabowo Gibran.
Jadi kita yakinkan keluarga aman di lingkungan asrama.
Inilah destinasi wisata Mangunan yang berada di Bantul,
Itu masih terbuka, Mbak. Jadi tidak ada atau belum ada kewajiban untuk memakai My Pertamina untuk pembayaran.
Tim Liputan CNN Indonesia, Yogyakarta.
Demikian dijelaskan oleh Mr. Murman.
Jual ikan, sayur, lombok, itu kan macam-macam.
Dilihat Cynthia Jasmine sebagai peluang bisnis yang menjanjikan.
Kita sekarang harus melakukan operasi namanya brainwash.
OJK memastikan akan mengawal perusahaan peer-to-peer lending dalam penyaluran pinjaman serta pengembalian utang sesuai syarat OJK.
Terus kayak wisata makanan gitu, street food kayak gitu sih.
Kapalnya segala macamnya itu timbul.
Eksploitasi, dan penelantaran anak.
Bahkan sekarang beberapa tahun terakhir pun juga memasuki yang namanya pinjaman online.
Maka berarti kedua ginjal kita.
Talk show dengan tema Yang Muda Yang Berkarya ini menghadirkan anak-anak muda.
Apa nggak berat tuh Mas kalau 15 jam, kalau di tanah air kan cuma 13 jam.
Tidak mau menggunakan akal sehat seperti.
Jadi waktunya tidak cukup pada saat kita mengantisipasi untuk awal Ramadan.
Untuk anak-anak dan keluarga sudah kita pindahkan, kan itu rumah pribadi yang di Jalan Cemara.
Waktu itu saya lagi di bengkel.
Tapi bagi kami aktivis yang mendampingi itu betul-betul sangat terasa.
Namanya Porprov. Porprov. Pernah juga.
Karena berisiknya tuh sampai kayak kenceng banget gitu.
Kini setelah dipugar, alun-alun ini dijadikan tempat berkumpul anak-anak muda Surabaya.
Kalau dari sisi Chinese metafisika.
Tapi faktanya kondisi yang saat ini sudah berjalan.
Tapi gue gak tau kalau menurut lo gimana?
Nah, ini kalau lihat kostumnya, ini kayak Dayak di Kalimantan ini ya, ada bulu-bulu begini ya.
Damar mengaku tak punya patokan harga.
Kemudian ditemukan juga bahwa dibandingkan yang tidak ada Wolbachianya,
Ya, kompetensinya dan lain-lain.
Gelang ini berfungsi sebagai penanda jemaah calon haji sekaligus untuk mengantisipasi jika calon haji terpisah dari rombongan saat berada di Arab Saudi.
Allah pun memberi kita di setiap ginjal kita itu.
Baru keran untuk yang berbayar itu dibuka.
Bahwa demokrasi inilah yang mengakibatkan pembangunan ini bisa berjalan dengan lebih baik.
Cara penggunaan kitanya yang sebenarnya lebih penting dibandingkan kacamata anti radiasi yang kita gunakan.
Kalau negara tidak hadir melalui regulasi misalnya.
Apa yang menarik dari dua elemen?
Kalau misal kemudian ada empat partai pengusung utama.
Ia akan kembali ke rumah singgah untuk hidup bersama kucing terlantar lain.
Kalau mau jujur, menggunakan istilah anak muda zaman sekarang.
Dan di tahun 2023, kita semua sudah mengenal yang namanya teknologi AI beserta sejumlah turunannya, seperti ChatGPT dan juga lain sebagainya.
Karena masalah komentator ini kan bukan
Jika tidak, maka bisa muncul klaster baru pada saat penanganan COVID-19 ini.
Kemendikbud sendiri di neraca pendidikan daerah yang mereka buat sendiri cukup jelas.
Meskipun korbannya memang 9 terluka, satu orang meninggal dunia dan satu orang tewas termasuk pelaku begitu.
Artinya, para pedagang sop ini sudah sibuk memasak sejak dini hari.
Soalnya Sinlui 3 pointnya ngeri-ngeri, Bu.
Biasanya kalau kami pasiennya kita kasih tahu potensinya apa.
Karena memang negara kita kan negara kepulauan.
Berhubungan diplomatik dengan Israel.
Yang memiliki visi untuk memperkuat ekosistem pasar digital dan digitalisasi UMKM.
Jadi kalau misalnya di sini kita buka dari jam 9 sampai dengan jam 7 malam.
Tadi gerakan yang pertama A itu udah bisa merasakan saat landing menggunakan bola-bola kaki bagian depan.
Jadi dia juga bisa dikonsumsi.
Dan sepanjang wilayah ini dipadati permukiman warga.
Berkomunikasi dengan sel sel lama mereka.
Termasuk menjamin ketersediaan tempat tidur pasien.
Usai mengaku menjadi korban penipuan melalui aplikasi pesan singkat di ponselnya.
Dampak kesehatan dari kimia ini belum sepenuhnya dipahami. At the moment, there's no definitive
Ini kalau sudah terlanjur ada di dalam rumah kita, ini apa yang harus kita lakukan, Prof?
Nasi hijau itu kalau mungkin dia nggak tumbuh anakan di sini.
Ya, Pak Guswanto, dan suhu panas ini apakah sebenarnya sebagai fenomena yang normal?
Kurma yang dipilih adalah kurma jenis Tunisia.
Untuk prestasi besar KRI Pasopati adalah pembebasan Irian Barat.
Cukup bagus ya, biasa tinggal.
Dan saat ini kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Albi Pratama.
Jadi kalau boleh saya katakanlah parafrase.
Dalam sehari satu rumah produksi opak ladu mengolah 10-20 kg beras ketan putih. Ini.
Kita yang pertama barangkali aktivitas kegiatan kita.
Naik turunnya pesawat di bandara.
Kakek bernama kecil Sadam ini setia berkarya.
Sliding, seperti tergelincir. Cuman keadaan itu disengaja oleh si pengemudinya dan dari awal
Kita akan bahas soal operasi sistematis.
Kementerian Kesehatan menjelaskan vaksin DBD belum masuk dalam program imunisasi nasional.
Kejadian bermula ketika sejumlah kendaraan melintas di ruas tol Pejagan menuju arah Semarang.
Nah, itu menurut saya setidaknya di dua pasangan ini yang mungkin kelihatan akan seru.
Dan bisa Mas Bram cek sendiri.
Komentator favorit kita, Bung Ridwan Ongko Widakdo.
Pelatihnya unik, ya pinter dan unik.
Karena selalu terintegrasi antara pendampingan maupun dengan pelindungan di aspek hukum.
Kalau kita mungkin menghitung perjalanan Bangkok Singapura itu.
As well. But again, as I said, can
Mereka pada pulang ke negara masing-masing.
Secara spesies, anaconda terbagi menjadi dua bagian.
Ya, nah ini adalah bagian pronotum.
Banjir di sejumlah daerah, kemudian pengungsi juga mulai mengeluhkan penyakit gangguan pernafasan.
Bagi masyarakat rentan, lansia dan yang memiliki penyakit komorbid.
Karena di Desa Baung ini, Pak,
Berbagai olahan ikan disajikan di sini seperti ikan mujair bakar, ikan mujair goreng, dan yang khas di Tondano, bumbu kuning atau woko.
Oleh sesuatu, apakah itu zat, apakah itu juga ada gangguan-gangguan psikologis tertentu.
Dan ini adalah untuk kebaikan anak cucu kita.
Karena tadi kalau anak mendapat kekerasan, ada nggak sih sistem pengaduan di pondok pesantren?
Kalau untuk adopsi itu pun dikenakan biaya hanya untuk mengganti otak dan dia wajib menjadi member.
Hanya kami yang satu pesawat dengan yang COVID ini gitu.
Banyak korban yang tertimbun longsoran di kecamatan ini.
Asosiasi Penyelenggara Pendidikan Indonesia.
Dan mungkin belum ada banyak yang promosiin ke mereka.
Itu memang sadar gak sih pakai gerakan itu?
Kami dulu di Jogja misalnya.
Meluncurkan koleksi Starby pada 2008.
Kalau kita mau mengajak orang, saya kira kok.
Ia memilih ikut sekolah kesetaraan.
Sistem perekrutan yang dianggap masih belum optimal.
Mengevakuasi diri karena mengingat pintu-pintu masih tertutup.
Untuk memetakan sesar penyebab gempa Cianjur.
Nah, berhubung ini kita ada 8 tim di setiap divisi, which is berarti ada 16.
Kalau warga ingin mandi ataupun pakai toilet, bayar berapa, Pak?
Persoalan distribusi bantuan sosial itu memang sering kali menjadi masalah.
Kalau mau semakin kenyang dengan tambah nasi.
Tentu harus menyiapkan segala pengetahuan.
Yang namanya protein sendiri gitu ya.
Tapi sebenarnya untuk panitia persiapan pemilu luar negeri ini.
Jadi memilah, menyisir antara yang benar dan yang buruk.
Lebih suka dibungkus karena lebih enak.
Dan lebar ban maksimal 15 cm.
Tapi begitu balik ke Indonesia banyak kritikan.
Di alam liar, panjang maksimal yellow anaconda.
Sebelum dihangatkan, makanan juga sebaiknya dikeluarkan dulu dari lemari es selama 5 sampai 10 menit sampai mencapai suhu ruangan.
Karena banyak tenaga kerja yang dihapuskan begitu.
And then dia tanya, "Are you sure kamu di Aalto?"
Kesehatan saluran nafas. Dan yang terakhir juga adalah bagaimana memilih waktu yang tepat untuk
Menurut aku sih ya salah ya, soalnya kan itu kan dikasih kopi kan emang nggak boleh ya, apalagi buat anak-anak.
Padahal baru 5.000 tentara yang dikirimkan.
Proses pengukusan yang kedua ini cukup lama sampai benar-benar matang.
Mars itu kan ya apinya masih fokus.
Dia bilang kayak gitu, sel katanya.
Atau perlukah ada semacam badan baru kayak Bulog?
Tengah-tengah. Oh iya, kayak sarang burung. Digulung.
Mevri, sebenarnya pihak Bandara Soekarno-Hatta juga sudah melakukan upaya untuk melakukan mekanisme tertentu.
Mungkin awalnya memang pertama dari gue sih.
Baik, Pak Muta'ali, apakah Anda melihat bahwa jeda kemanusiaan yang sedang dilakukan ini bisa menjadi titik cerah?
Ini ngomong-ngomong kita masih PSBB kalau di Jakarta. Kalau gue nggak kena PSBB karena gue masih di Bandung ya.
Gula darahnya akan meningkat dengan cepat.
BNPB juga mencatat per 24 November pukul 5 sore, jumlah korban yang meninggal mencapai 272 orang.
Tapi ini bukan sembarang opor loh.
Masih dari Yogyakarta, warung makan yang terletak di Jalan Kapten Haryadi, Ngaglik, Sleman ini menyajikan beragam olahan lele.
Dalam konteks ini adalah setelah Oktober.
Dengan demikian mata kita ada waktu untuk istirahatnya.
Nah, ketika dia juga senang makanan kita kan.
Di mana ada yang ditunjuk sebagai tuan rumah.
Lebih melek terhadap pendidikan dan lain sebagainya.
Pada akhirnya jual HP, kemudian buat modal dikit.
Nah itu sekolah bagus juga ya basketnya kelihatannya ya?
Wah, permisi Ibu, dada-dada ya sama adeknya.
Tetap mengatakan bahwa sebisa mungkin akan kembali di Rp14.000.
Setiap hari memacu perahu mesin yang biasa disebut ces dari rumah menuju lahannya.
Berada di barat daya Cianjur, Jawa Barat. Gempa dengan magnitudo 5,6 ini terjadi pada kedalaman 10
Karena memang biasanya ketika akan masuk ke dalam KRL, kereta KRL Commuter Line, ke dalam gerbongnya itu biasanya bahkan sampai berdesak-desakan.
Untuk menjadi kekuatan oposisi. Apakah kemudian di bawah Cak Imin?
Vokasional atau keterampilan sehingga dia memperoleh skill.
Demikian tadi rangkuman yang disusun oleh Deborah Groarke dan Finn McHugh.
Udah berangkat nyampe ke tengah lah.
Naiknya angka kasus COVID-19 di India menjadi sorotan dunia.
Dan dari kuasa hukum keluarga korban.
Ayunan lengan juga, pandangan lurus ke depan.
Jadi menurut saya waktu itu dan sampai hari ini saya juga masih percaya bahwa bola basket putri kita ini underexposed.
Jadi Jokowi udah secara terang-terangan berarti ya.
Berikut ini sebuah rangkuman oleh SBS News yang disusun oleh Tis Ojiosi dan Alex Anifantis yang menyoroti kesenjangan yang mencolok antara kelompok yang paling mampu dan yang paling tidak mampu secara finansial.
Dikasih ke satu partai. Semua ke.
Tidak akan semua orang betah gitu Bu, karena kan banyak gitu kan.
Nah, bisa jadi dengan pengenaan biaya bagi komersial dan pemerintah.
Itu sebetulnya bisa kita lakukan dengan telemedicine ya.
Kalau banyak warga beralih ke tanaman lain, bagaimana nasib petani tembakaunya ya?
Yaitu iklim usaha dan investasi yang kondusif, itu yang terpenting dan bergeliat bagi ekspansi bisnis.
Tapi animo basket di Blitar tuh gimana sih, Cel?
Rumah dinas itu belum pernah diganti.
Ya, untuk 10 hari pertama kita ini sampai 8 malam, tapi nanti 10 hari terakhir itu akan lebih panjang lagi karena waktu.
Seperti risol, kolak, pempek, hingga lupis.
Dengan jumlah startup terbanyak kalau saya tidak salah.
Salah satu spot wisata yang biasa menjadi tujuan adalah alun-alun Kota Batu.
Gue saatnya harusnya mencari bantuan profesional nih.
Yang diberi judul Pidato Pelengkap Nawaksara pada 10 Januari 1965.
Faktor apa tuh kayak yang buat kayaknya Hang Tua dan Hwenas tuh kayaknya perform banget tuh.
Saat ini saya berada di Pasar Minggu, di mana tadi saya sudah sempat berkeliling menemui beberapa pedagang cabai.
Nah, apa yang saya temukan?
Lalu kemudian kita identifikasi.
Prof, artinya dari karena.
Mas Budi Setiarso, selain menurut Anda tidak perlu.
Bagian paha dan dada dicampur dan dihaluskan.
Kalau untuk Asian School itu kan dari kelas 1 SMA.
Tapi itu bisa didramatisasi sekuat mungkin.
Alias bukan asli Indonesia.
Ya, dan itu jadi argumentasi yang dipakai oleh PDI.
Dan Anda jangan ke mana-mana karena CNN Indonesia Newscast akan segera kembali.
Menurut Agus, polusi udara yang buruk bisa menimbulkan dampak berbahaya bagi kita.
Dengan Yosua sudah bersimbah darah.
Dan mengubahnya menjadi sesuatu yang bermanfaat bagi banyak orang.
Usahakan suhu di dalam kandang stabil.
Makanya mereka luput dari perhatian.
Data tersebut diperoleh berdasarkan pengukuran bulan penimbangan yang dilakukan terhadap 270 ribu anak di 187 desa dan kelurahan.
Di sini sebenarnya kami tekankan kata-kata modest itu.
Mempergunakan instalasi mereka untuk kegiatan seperti ini.
Kita bahas malam ini bersama narasumber kriminolog Universitas Indonesia, Prof. Adrianus Meliala.
Pendapatan itu dibagikan kepada warga sekitar sehingga bisa menjadi tambahan uang dapur.
Di kawasan Cikini juga ada nih.
Prumbon itu dari kata pon, bon, babon ya, induk.
Sekarang karena mereka tes berkali-kali tidak diterima.
Bumbu-bumbunya lebih ngeresep. Bungkus sih. Yang saya dengar informasi, kalau dibungkus itu nasinya di double. Menurut saya kalau di sana mereka kan ada biaya cuci piring kali ya.
Rata-rata penyebab dari spinal cord injury ini adalah adanya sebuah insiden ataupun traumatik ya dok ya.
Yang dia terkena bipolar. Jadi orang-orang
Oke, saya lama-lama di sini kayak bukan penghuni, takutnya kenapa-napa nanti.
Terus kita tadi lihat santai-santai relax di pegunungan kan, ada pegunungan di situ.
Dan tak perlu berlama-lama mengantri.
Penasaran dengan rasanya? Saat youtube matang dan ditiriskan, saya langsung mencoba youtube goreng crispy.
Sagu bisa seksi gitu, bisa jadi blondies, bisa jadi lasagna. Jadi bisa seksi gitu sebenarnya si sagu ini. Popcorn chicken.
Seneng campur haru juga karena nggak menyangka dengan komunitas yang mungkin awalnya orang asing banget lidah buaya itu apa sih.
Kan kami mulainya siang, Bu. Kami mulai siang.
Takut Mbak dialog dengan orang seperti saya kan gitu, karena saya punya data kan.
Mateus adalah potret salah satu pelaku UMKM yang masih membutuhkan bantuan digital, minimal promosi di media sosial.
Sebetulnya kami melakukan beberapa kali survei, tapi sikap masyarakat tetap sama ya.
Sistem dari aplikasi dengan pengontrol dari para relawan ini langsung menyebarkan notifikasi di masing-masing gawai pengunduhnya.
Di seluruh dunia dan sebagainya.
Yang setidaknya sampai awal tahun 2023 masih dipegang oleh mendiang Eduardus Nabunome.
Melalui tracking terkait HP-nya dia.
Enor mengaku pendapatannya bisa berkali-kali lipat dibandingkan saat membuka warung.
Nah, untuk daging bebek sebelum dibakar dalam tungku.
Dan keluarga dilibatkan gitu.
Apakah di dalam penetapan tersangka tersebut.
Yang ini banyak dinilai Mas Nugi dan juga Mas Budi ini sebagai langkah yang tepat.
Tapi yang menarik di sini Indonesia tidak memiliki perwakilan di Israel, Pak.
Cuma angkatan dia doang yang didukung soalnya bener.
Kita punya Deddy Corbuzier, kita punya Atta Halilintar, kita punya Ria Ricis.
Paling enggak penumpang bisa menunjukkan kartu bukti vaksin atau sertifikat vaksin.
Ya, justru kami-kami ini yang memang generasi tua kan gitu.
Jadi 40 menit. Kalau ke Tangerang mungkin kita cuma setengah jam. Terus kalau Fahri itu bisa 1 jam lebih gitu.
Kemungkinan akan terjadi penurunan suku bunga lagi dari The Fed di bulan Mei.
Komposisinya itu 100% polyester.
Dan bahkan antar teman, keluarga, dan lain sebagainya.
Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Kalau di Jawa Timur itu posisinya itu.
Tapi kadang juga mikir selain karena psikolog mahal.
Semoga usahanya Mas Alan ini makin sukses.
Yang paling besar terjadi pelatihan Coach Toro. Menarik banget ya. Yap, yap.
Jadi semoga ada para pendengar muda yang ingin bergabung dalam Ayah Victoria.
Terlebih dahulu amankan lingkungan sekitar, diri kita sebagai penolong dan korban.
Nantinya lele ini akan melalui proses penyortiran yang akan dikirim ke resto untuk diolah menjadi beragam menu masakan.
Ya, bisa lihat-lihat di kotanya seperti apa gitu.
Berada di ketinggian sekitar 200 meter di atas permukaan laut.
Itu tidak masalah seperti itu, Mas.
Kemudian juga beberapa wilayah di Sumatera bagian tengah dan selatan.
Nah, apa yang menarik dari naga kayu kali ini?
Namun secara umum tidak ada hambatan.
Kita hitung hanya sekitar 8 triliun rupiah.
Karena itu sangat membantu untuk menahan.
Segera bisa terjadi.
Untuk menghindari terjadinya kekerasan,
Akhirnya orang tua aku tuh ngeliat.
Pengetahuan atau awareness dari.
Randy Putrama, Indra Raharja, Jakarta.
Karena banyak sekali ini ya.
Jadi bener bener nyeker, terus kalaupun pakai sepatu ya kayak.
Dengan tingkat pengangguran 6,5%.
Sehingga sebetulnya kalau kita lihat, Mbak Putri.
Pelanggannya cukup militan loh. Rasanya ya nggak ada lawan pokoknya. Rasa.
Timnasnya, pemain-pemain yang kita kenal.
Misalnya kalau emboli paru itu biasanya karena ada trombosis vena dalam yang sudah lebih dulu ada beberapa lama.
Apakah ini artinya kemudian sistem perekrutan
Kembalilah ke desa, majukan desa kalian menggunakan komoditas atau kegiatan usaha yang kalian akan kembangkan.
Rumah tingkat dengan seng dan tripleks seadanya menjadi pemandangan lazim di Kampung Rawa.
Penyidik yang menangani persoalan ini, mungkin khususnya tim Cyber Bareskrim Polri ya. Saya baru handphone ya yang diambil ya, menyusul akan mengambil bukti-bukti lain dari pihak penyidik.
Dan tapi juga kalau dilihat dari warga Muslim lainnya, kita suka ada berbagai event nih.
Anda dapat menemukan contoh pertanyaan umum secara online.
Terus berupaya menginisiasi beragam program.
Kembali menjadi tidak tepat sasaran.
Berdasarkan data Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO, prevalensi obesitas anak.
Alan Effendi, pemuda asli desa Katongan, adalah orang pertama.
Membutuhkan begitu banyak orang, begitu banyak pihak bisa mengembangkan olahraga ini.
Bisa diolah menjadi mie sagu.
Sebuah komite parlemen telah merekomendasikan pemerintah.
Yang sudah dicampur sama bumbu genep tadi.
Yang jelas, ketupatnya tidak untuk dimakan.
Kemudian bisa mendapatkan satu sanksi hukum.
Dan akhirnya merugikan juga konsumen karena nanti itu semua dibebankan menjadikan harganya lebih mahal dari yang seharusnya.
Dan beban yang panjang sampai dengan sekarang.
Jadi tidak bisa pulih asal.
Tapi bahwa ya misalnya cara mengajar dan lain-lain.
Di sma kan salah satu basket unggulan juga, sekolah basket unggulan.
Nah, itu yang kita belum bisa maksimal.
Also we celebrate the new
Lalu, bagaimana rata-rata konsumen mengetahui jika riasan yang digunakannya mengandung PFAS?
Dalam sehari, pemilik kedai bisa menghabiskan 20 kg daging sapi dan ayam.
Ada yang kondisi kucing hamil, anak kucing itu dipisah.
Tapi ingat, hati-hati dengan barang-barang berbahan logam ya, karena bersifat korosif dan bisa menimbulkan karat.
Jaringan-jaringan lain itu muncul.
Hilangnya beberapa pemain kunci kayak Gabriel Senduk kan hilang tuh.
Maka lengger itu berarti dikira leng jebule jengger.
Lalu bagaimana menyikapi situasi-situasi kehidupan.
Dan student susah untuk ngambil kerjaan yang lama karena perbatasannya mereka.
Rempahnya itu pas COVID aja saya minum ini aja enak.
Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945.
Apakah itu perkosaan, apakah itu pelecehan seksual.
Itu kan sangat mungkin terjadi dan sulit dihindarkan.
Yang bernama Villa de Branda Rice, yang kemudian berganti nama menjadi Villa Bima Sakti.
Tanda larangan parkir yang jelas terpampang tidak dihiraukan para pelanggar.
Lalu waginya tidak bisa diatur orang lain, hanya dia bisa diatur orang sendiri.
About whether they would be putting these chemicals on their skin.
Dan juga belum lama juga sudah ada dari Dinas Perumahan pendataan rumah layak huni. Ya kan.
Artinya yang mengandung kolesterol tinggi lah ya.
Itu mobil Audi-nya juga perlu dilihat.
Juga saya terima kasih sama Mas Ganjar dan Profesor Mahfud.
Beternak dan bertani memiliki keasikan tersendiri.
Karena ternyata ada marketnya dan revenue-nya juga ada gitu.
Usahakan dan alhamdulillahnya berhasil, tapi kan itu memerlukan obat.
Sejumlah perusahaan pun bergerak khusus di back-end industri game.
Dan menurut saya itu juga baik-baik.
Tentu saja Kejaksaan Tinggi ya perlu segera mempertimbangkan.
Jadi saya bilang, ya ini untuk kebaikan kamu, Gus.
Tuntutan untuk mengajukan pengadilan.
Apakah keinginannya untuk dapat minimal posisi 5 menteri ini akan terwujud?
Ini surveinya Indikator ya Mas ya, yang baru dirilis hari ini ya Mas.
Begitu mereka lihat sosial medianya, oh oke gitu loh.
Kecil seperti kelereng.
KPK sesungguhnya telah mengingatkan ataupun memberikan rekomendasi ya.
Udah mulai ini ya, tapi lapangannya juga udah banyak berarti di sana ya kalau misalkan animonya.
Betul. Ada beberapa hal yang bisa dijadikan salah cara.
Saya tidak tahu dari awalnya beliau sebagai pasukan sedekah sayur.
Karena kemarin sempat turun sampai di bawah 10.000 per hari.
Perpustakaan Umum Daerah Provinsi DKI.
Apakah terjadi delay yang cukup parah?
Mungkin kalau anak-anak Jakarta Utara yang model Kelapa Gading masih anak mami lah.
And even our photography orang sini gitu ya,
Untuk bisa menstabilkan masa kejayaannya tersebut.
Dia ini di sini ada sebuah
Seperti kata pepatah investasi yang
Jadi itu betul-betul menjadi beban bagi masyarakat.
Sehingga nanti kalau pertanyaannya sesiap yang seharusnya siap seperti apa, ya seharusnya kalau siap itu memang sudah minim terjadi gangguan.
Tahap itu artinya bisa early stage, seed dan series A.
Berarti lu SMP tuh ya berarti ya?
Bisa berapa tahun kira-kira buat hilangin sampah ini semua? Ya.
Kalau cuacanya bagus, seberapa banyak ikannya.
Palestina adalah negara yang pertama, salah satu yang pertama mengakui kemerdekaan Indonesia tahun 19.
Dan mendaur ulang sampah.
Jadi saya kira itu ada benarnya sebenarnya secara ilmiah ya.
Lanjut, giliran si kakak yang masuk kategori kelas 4 SD.
Sebelumnya sang ayah, Kaisar Akihito, menduduki takhta bunga krisan selama 30 tahun.
Kita nenek moyang mungkin kesurupan dengan hati diri kita.
Saya kadang-kadang di situ jadi lama untuk ber.
Hal ini turut dibenarkan Richard Sambera, co-founder dari Kaya.id.
Jasa jahit dan permak di sini rata-rata berkisar antara Rp15.000.
Truk-truk logistik yang tidak diperbolehkan lagi melintas.
Untuk menghentikan penyebaran dalam waktu dekat. Karmel Mursalim, Fordanto Bimantoro,
Dan kita tahu dokumen.
Ini yang masuk di dalam program keluarga.
Kita ganti dengan coil over atau pernya atau shock breaker itu yang lebih keras dan dia supaya lebih
Membandingkan diri ini rentan membuat seseorang untuk merasa rendah diri atau insecure.
Baru ikut yang Srikandi gitu.
Tidak ada hambatan untuk menjalani ibadah puasa bagi penderita yang sudah pasca COVID.
Mereka hanya makan ala kadarnya dan makanan tersebut mereka masak di rumah mereka masing-masing.
Dan itu harus menggerakkan seluruh kekuatan politik yang ada di parlemen.
Yang khusus untuk pekerja gitu.
Campbelltown, Mount Road, Penrith, dan lain sebagainya.
Dari Kompolnas sendiri melihatnya.
Yang punya spesialisasi memproduksi sandal harian dan sandal gunung berbahan eva.
Nah, ketika populasinya banyak sekali kan kadang-kadang banyak sekali ya, banyak sekali, waduh kecoa di mana-mana. Nah, itu mau nggak mau harus menggunakan insektisida.
Ada dua jenis beras yang digunakan oleh Dakiah untuk membuat jenang gempol.
Nendri bertanggung jawab dengan urusan dapur, sementara Asep bertugas menyiapkan keperluan sekolah dan juga belajar anak-anak.
Kalau misalnya dari warga Indonesia, kita biasanya suka buka puasa bareng di konsulat, di KJRI Hamburg di sini, yaitu setiap hari Jumat, Sabtu. sama
Nah, apakah dengan adanya poin ini dapat mengganggu kondusivitas?
Jadi banyak sekali pengecilan-pengecilan jalan.
Jadi ya kaget lah pasti kalau latihan intensitas tinggi gitu.
Maka hewan yang dikenal dengan suara deriknya ini.
Sindroma sangkar kosong ini yang dulunya kita bayangkan bahwa kalau di usia muda, usia madya, ini anak.
Karena agar berhasil, kita itu perlu mendapatkan dukungan dari masyarakat yang sangat baik.
Yang ini bermanfaat untuk menambah populasi sel kekebalan daya tahan tubuh ya, yang disebut sebagai limfosit.
Nah, pada saat itu terjadi yang namanya.
Yang terus terstruktur, sistematis, dan masif yang dilakukan oleh
Rookie langsung kan? Rookie of the year kan.
Kemudian Kementerian Perdagangan kita lihat.
Haryanto Prantantara, Sekretaris Jenderal Himpunan Peritel dan Penyewa Pusat Perbelanjaan Indonesia atau HIPINDO.
Legit sudah. Gimana kalau kita cari yang smoky alias ada aroma bakar-bakarnya? Menikmati belut itu.
Kitab Undang-Undang KUHP itu ya gitu. Karena sebelum-sebelumnya kelompok ini sudah menargetkan tempat yang sama.
Memberikan suatu apa namanya itu pemikiran pada majelis.
Cemasnya seberapa gitu kan.
Lidah akan dimanjakan dengan kuliner ini.
Waktu itu saya jogging di lapangan Rindam 4 Magelang.
Kita melihat banyak sekali upah juga harus dibayarkan.
Di mana tahapan pemilu saat ini sudah berlanjut ke masa tenang pemilu.
Kita mengajukan pinjol ini untuk nonton konser.
Semua yang di area ini memang hewan import.
Pejabatnya ini yang nanti harus bertanggung jawab.
Itu adalah wilayah-wilayah yang prone area mudah terbakar untuk kebakaran hutan.
Tentu harapannya semestinya proses ini sudah dilakukan dalam proses awal.
Tetapi karena dia adalah presiden.
Sepertinya memang ketok palunya tidak direstui ini.
Bang Eriko, sejak 9 tahun ini untuk pertama kalinya.
Inilah rumah mewah milik Indra Kenz.
Apakah yang mereka sudah kerjakan?
Dan kalau tadi Mbak Fani bilang bahwa lansia itu seperti anak kecil, sebetulnya apa
Ruas Jalan Jenderal Sudirman MH Thamrin menjadi salah satu lokasinya.
Sudah setahun melakukan sosialisasi Prabowo. Oke.
Clarissa Aradia, Himawan Amri, Jakarta.
Artileri, infanteri, dan seluruh tiga matra yang paling kuat.
Mental yang pertama, hidup di DKI Jakarta juga tidak mudah dan tidak murah ya Mevri.
Banyak yang tidak menyadari apakah yang sudah dilakukan sudah optimal atau belum.
Oh, cukup signifikan ya Pak? Satu.
Khawatir kita ini bisa jadi dagangan politik dalam rangka politik elektoral 2024 nanti.
Nah, ada juga beberapa hal yang masih dibutuhkan oleh masyarakat yang mengungsi.
Polri itu mengesankan bahwa pelaku ini sangat amatiran.
Menyerukan untuk gencatan senjata dan sebagainya yang kita tahu.
Jadi pada saat kita tidak bisa tidur nyenyak,
Kasus dugaan skimming ini menjadi menarik.
Yang telah memberi kepada kita agama dan peradaban.
Terlihat mentereng tapi potensi rugi bisa jadi segambreng.
Bergantung harga acuan dari harga telur di Blitar.
To be in who are already powerless and struggling.
Pemerintah bisa kembali memberi kelonggaran pada pusat belanja.
Iya, Bapak, kalau dikatakan tadi idealnya memang ditunda.
Dari sinilah cikal bakal nama kacang Shanghai.
Pemilih tersebut masih bisa untuk memilih.
Macan misalnya, ini menggambarkan kegagahan dan keberanian.
Di tengah banyaknya pilihan bahan atap, mulai dari asbes hingga metal, genting dari tanah liat.
Inilah yang diharapkan oleh bangsa dan rakyat kita.
Pagi, siang, atau bahkan malam hari.
Karena kalau kita mengangkat ini, kita akan menjadi produsen.
Tokoh masyarakat, tokoh agama, alim ulama.
Secara umum, konstruksi rancangan transportasi publik di Jakarta sudah ke arah yang benar.
Artinya harus mengakomodasi di kabinet kan harus berbagi komposisi menterinya.
Kehendak Yang Maha Kuasa yang menciptakan, yang mengatur.
Di mana kemudian tenaga-tenaga honorer ini banyak yang tidak lulus kan ketika tes itu.
Sudah berkenan bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Ini terutama untuk mereka yang sudah berkeluarga.
Nah, kita baru makan lagi kan baru setelah buka puasa.
Gitu. Kemudian kita letakkan tangan di atas dua jari tersebut setelahnya ya.
With children check, depending on the job.
Kalau merujuk ke survei justru turun ya.
Kalau yang uniknya ya dari sambal.
Eropa menyatakan undang-undang ini digaungkan untuk meminimalkan resiko penggundulan hutan.
Kan bisa dibilang Alun Batu ini berubahlah dari tahun ke tahun, yang mana.
Pertama adalah kemerdekaan, tentang kemerdekaan.
Melamar pekerjaan membutuhkan waktu dan tenaga.
Apakah ada potensi juga ya terjadi di
Kita akan bisa memproduksi dan kita jual keluarnya.
Istilahnya compete banyak lah di DBL nya tahun itu kan.
Saat ini kita lebih mudah mengakses dan melihat kehidupan orang lain melalui sosial media.
Melewati tantangan itu dan akhirnya.
Kemudian baru sampai ke mahasiswa.
Salah satunya mungkin pemberian antibiotik untuk itu.
Malah lebih mudah lelah lagi dan belum bisa beraktivitas kembali.
Ya, Ibu ikutan sama TBM Pak Gugum.
Gempa yang disebut sebagai siklus 20 tahunan ini.
Seperti yang kalau istilahnya dalam kamus atau apa, modest itu sebenarnya itu kan.
Ya, terus waktu itu sih aku ikut Sinlui Cup itu kelas satu.
Hal ini mengakibatkan kandungan oksigen di air berkurang, sehingga hewan lain yang hidup di dalamnya akan mabuk atau mati.
Ngeliat, wah si ini misalnya.
Berarti dari dulu udah bisa menganalisa pertandingan ya bung ya?
Ya, ya, ya. Harus sabar, nggak boleh keburu-buru. Sudah memasuki fase terakhir.
Dari digitalisasi pelayanan publik itu akan menutup itu semua.
Kemudian kalau di IPS itu antara lain yang biasanya menjadi favorit adalah di komunikasi, Mas.
Satgas mengimbau kepada WNI yang berencana untuk kembali ke tanah air untuk dapat menunda kepulangan mereka.
Lu karena agak cadel jadi gue agak kurang denger R-nya tuh.
Yang membuat motivasi saya ya kesibukan juga sudah ada.
Dari hari ini sampai tanggal 1 uji emisinya mereka membuat gratis.
Berarti gejalanya itu apa nih, Dok?
Mereka menganggap hutan sebagai sumber mata.
Nah, berikut adalah beberapa teknologi yang akan mengalami perkembangan mulai tahun 2000.
Pengunjungnya dari berbagai institusi lintas agama.
Ini dilakukan agar pelanggan tidak bosan dengan makanan yang itu itu saja.
Ternyata penamaan menu yang unik memancing rasa penasaran banyak orang hingga menjadikan sop janda populer.
Halus dengan tekstur berpasir. Kedua, tanah yang cenderung kasar dan bertekstur seperti batuan.
Kelas-kelas pedagangnya juga berbeda gitu kan.
Asik juga ya tinggal sendirian ya.
Agak kesulitan buat kami PPLN yang bertugas.
Pengasuhan Anda yang akan dipindahkan.
Mereaktivasi dari NIK yang telah dibekukan tersebut.
Sementara korban luka dirawat di dua rumah sakit di Kabupaten Brebes, yakni Rumah Sakit
Jadi bayangkan betapa besarnya bisnis ini.
Buat pemain juga dikasih pelajaran berarti lah ya.
Yang aku rasain mungkin bingung ya gitu.
Indra tidak lagi menyentuh rokok, mengurangi makanan berminyak, makanan bersantan, dan daging olahan.
Ada geng, ada kelompok-kelompok di internal.
Bahkan beberapa pesohor yang memiliki akun Twitter menyatakan followersnya lumayan banyak nih.
Penghabisan masih harus terus dilakukan.
Tapi pandanglah sebagai investasi.
Saya berangkat ke sana dibiayai oleh sponsor.
Memenuhi badan jalan hingga menyisakan satu jalur saja.
Baik Pak Zulkifli, terima kasih untuk waktunya.
Untuk melakukan pengawasan menjadi tantangan besar petugas.
Tapi untuk main pakai kacamata radiasi, karena aku gadget banget ya.
Tapi yang atas masih dalam tanda kutip mentah.
Dan selama ini mereka sudah bertahun-tahun.
Nah, di situ termotivasi aja lah buat YouTube biar anak-anak di daerah, anak-anak di luar sana pada tahu tuh.
Ini semua bukti-bukti dan juga saksi sudah lama dikumpulkan.
Nah, financial therapy ini akan melihat sebetulnya pribadi orang ini seperti apa.
Maka badan sebenarnya ketika tidak terjadi kehadiran insulin.
Menarik kalau kita lihat susunan atau line up-nya sampai Oktober nanti, Pak Jokowi kan masih dengan koalisi yang sekarang.
Tidak menggunakan dulu kepada kelompok-kelompok yang moderat gitu.
Tapi tetap mayoritas yang menolak ya, 51 persenan.
Di Anies itu belum mendongkrak.
Cen sekolahnya si Widhi apa IPH ya kalau nggak salah.
Bahwa ini dilakukan oleh orang yang tidak profesional.
Kalau di sini ada ini sendiri nggak? Wajib.
Peringatan sekaligus sindiran halus ya, kepada rezim Presiden Jokowi.
Dengan membiayai kebutuhan hidup anak.
Karena itu Amerika dia berpikir ulang.
Sebagai perbincangan yang wajar dan oke untuk bicarakan, nggak tabu gitu ya.
Seperti misalnya membeli properti atau rumah.
Terdiam menantikan badai berlalu.
Dari 2018 gue sebelum lulus sudah kerja.
Karena tiba-tiba lampu bergoyang, kemudian lantai juga bergoyang, dan bahkan ini juga.
Seraya memohon perlindungan dan restu kepada leluhur.
Apakah memang bisa benar-benar bisa sampai lagi ke Rp14.000?
Bahwa penghormatan kita kepada
Buatan Rusia dan diproduksi tahun 1950.
Benar sekali Ferdi, ini demonstrasi sudah bubar mungkin sekitar pukul 4 kurang 15 begitu.
Nah, tadi kalau kita bicara mengenai keberuntungan di industri bisnis.
Dan sampai di pintu rumah Pak Camsah.
Dan angkutan massal berbasis bus seperti Transjakarta.
Mevri, kalau data yang saya lihat dari otoritas bandara saya dapatkan,
Garam, lemak pada kemasan.
Kondisi yang jelek menjadi bagus.
Itu belum permanen seperti itu.
Yaitu Undang-Undang Nomor.
Dan ini dia rangkuman daripada Outlook Teknologi.
Setuju. Faktor utama yang paling
Kemudian dikeringkan terlebih dahulu sebelum dimasukkan.
Desakan agar Firly segera ditahan pun bermunculan.
Israel dan Hamas sepakat melakukan gencatan senjata sementara atau jeda kemanusiaan selama 4 hari.
Nah, penolakan itu kan menimbulkan.
Liga 2 ledek-ledekannya para petinggi klub ya.
Di antaranya dengan beasiswa yang diberikan oleh alumni.
Harusnya pantes nih masuk timnas dia, tapi kok nggak dipanggil seleksi gitu.
Bisa beri gambaran terhadap bencana banjir bandang, kemudian longsor susulan yang terjadi di Sumatera Barat.
Sedangkan untuk calon anggota DPRD provinsi antara Rp250 juta sampai dengan Rp500 juta.
Sudah sesuai dengan ketentuan peraturan perundang undangan yang berlaku.
Begitu dibuka, dia melihat.
Masyarakat ini terkesan lamban, terkesan lambat proses penanganan dari kasus Firly ini dimulai dari penetapan tersangka.
mungkin mereka menambahkan elemen kompleks
Ya, itu hanya menyuruh atau mendorong.
Setiap hari, Indra rutin mengkonsumsi sayur dan olahraga ringan di waktu luangnya.
Sehingga kita nanti masuk surga dan sebagainya.
Itu pasti ada sesuatu yang secara psikologi mentalnya kena dan bisa tidak sehat.
Nah, untuk Ayah Victoria itu sendiri, apa kegiatannya untuk tahun ini?
Apa yang telah didapat dari penyidik di sana?
Nanti vitaminnya akan berkurang atau hilang sama sekali.
And whether it includes heavier assessment obligations.
Seperti kebun buah dan hutan pinus.
Di mana kami meyakini stabilitas politik tetap akan terwujud.
Kalau klub aku ikut di BBM.
Timnas Indonesia berhasil melaju ke babak final Piala AFF 2020 setelah menundukkan Singapura dengan agregat 5-3.
Sedangkan barongsai merah melambangkan keberanian dan barongsai hitam mengandung makna berkabung.
Jaring yang sudah ada sebelumnya.
Itu juga bisa. Karena itu.
Tapi juga menjelaskan apakah benar apa yang menjadi pembicaraan di masyarakat luas.
Kemudian kalau kita bicara ini jumlahnya Thailand sendiri sekitar kalau kita lihat mencapai 1,3 juta ton.
Pemain-pemain atau mantan-mantan.
Kenapa kami gunakan 100% polyester ini?
Kan situasinya jadi sangat sulit lagi gitu loh, Mas.
Misalnya pada daerah leher yang dekat dengan batang otak.
Sinar matahari langsung yang menyebabkan suhu naik.
Jadi tujuan akhirnya kan.
Yaitu Menko Perekonomian tetap untuk Pak Erlangga.

Di mana penyebabnya kalau kita lihat itu ada beberapa hal.
Security. We also provide free allied health services, and they're running at capacity.
Jadi kalau dibilang ada tindakan usaha negara yang luput tertinggal dari pidato kemarin.
Kacang yang sudah diayak harus melalui tahap pemisahan secara manual.
Nutrisi ini kan asupannya juga cukup penting dalam menjaga kondisi fisik yang memang erat kaitannya dengan kondisi mental para lansia ini.

Menurut data Kementerian Kesehatan pada tahun 2022, penyakit ginjal menjadi penyebab kematian ke-10 di Indonesia.
Sudah saya taruh di ember.
Tapi kalau untuk makanan kering itu hanya kucing doang.
COVID-19. Ya, oleh karena itu, alhamdulillah nomor porsi saya kena. Jadi alhamdulillah insya Allah saya bisa berangkat.
Tantangannya hanya dua, berhasil atau gagal.
Yang kedua adalah ini menjadi problem etik ketika apa?
Misalnya kalau sekarang soal zonasi.
Ini yang ukuran sedang, biasanya ada yang ukurannya besar ya Pak ya.
Kadar air garam merembes di bagian dinding gedung yang tidak terbakar.
Ini salah satu saksi bisunya ini.
Itu dia main di Aspak kakaknya papa?
Adalah tentu kecerdasan intelektual, kecerdasan emosional, dan kecerdasan sosial.
Mungkin sekitar 15 sampai 30 menit.
Tengah melakukan penataan dan juga penertiban hal ini.
Jadi kayak ya mungkin ya gitu.
Di mana kesehatan sang hewan tetap akan mendapat pemantauan dari Rumah Singgah Klo.
Nah, kebalikannya karbohidrat kalau kita makan terlalu banyak,
Ada namanya, nama yang bersangkutan jemaah haji tersebut. Terus ini tahun pemberangkatan, tahun operasional ibadah haji 2023.
Dan mereka memahami secara.
Profesor Rao mengatakan hal ini menimbulkan kekhawatiran.
Sebagai subyek hukum yang lalu.
Serta bijak membagikan informasi pribadi di media sosial agar tidak disalahgunakan oleh pihak lain untuk tujuan tertentu.
Sehingga orang itu melihat, oh ini bukan alamatnya nih.
Nirwono pun mendesak Pemprov DKI Jakarta untuk lebih luas menerapkan sistem pembayaran parkir secara elektronik.
Dan mewujudkan cita-cita hidup bernegara.
Karena masalahnya di era pandemi ini.
Dan ternyata di negeri itu lebih apa ya, lebih.
Juga menjual dengan harga yang sama atau mengalami kesulitan tersendiri sehingga menyebabkan kenaikan harga barang dagangannya?
Kasus pembunuhan, tapi di sisi lain juga ini sekarang adalah.
Hal ini terutama berasal dari dividen digital.
Lagian udah berumur juga kan, kasian juga ya, serem juga lagi begini.
Boleh tidak saya bela-belain.
Kita harus membedakan berdasarkan bisnis model, berdasarkan sektor, dan berdasarkan tahap.
Terhadap suami atau suami terhadap istri dan sebaliknya dari anak terhadap ayah dan ibunya.
Kemudian dikeluarkanlah apa yang kita kenal dengan surat perintah 11 Maret.
Masyarakat menyebut tradisi ini sudah ada sejak zaman Majapahit.
Ya, terus akhirnya setelah aku kenal pelatihnya, setelah ke Jurnas itu baru aku ada hubungan sama Pak Novan.
Di tempat saya berada saat ini, yaitu di Kelurahan Manggarai.
Negara-negara lain sudah banyak itu.
Tahap pertama yang harus dilakukan yaitu treatment terhadap tepung yang akan dibuat gempol.
Atau Ibu juga bisa bertemu dengan petugas dari tempat-tempat lain.
Warga sekitar pun bisa membau aroma tak sedap.
Kegiatan fitting baju dilakukan 10
Kita mendapatkan ilmu dan harapan kami anak-anak nanti dikenalkan.
Seru banget, menantang banget.
Seperti orang katakanlah quote unquote bule.
Pemerintah berupaya menerapkan peraturan seputar masalah penyimpanan dan penghancuran informasi pribadi.
Biar bisa belajar di laptop terus makin banyak teman-teman.
Ini kemudian terjadi menjadi salah satu atau salah tiga modus.
Agresi atau serangan Israel ini sudah lebih dari 1,5 bulan.
Tetapi juga di saat yang sama, tentu demokrasi diharapkan menghadirkan sebuah tata kelola pemerintahan yang baik.
Begitu pula mode busana muslim yang permintaannya semakin meningkat saat memasuki bulan Ramadan.
Setiap sore, telur-telur akan dikumpulkan untuk diambil tengkulak satu minggu sekali.
Tapi menarik karena kan ini berarti 1 tahun ulang tahun perjalanan bersama dengan SPC. Yes.
Mudah-mudahan dalam waktu dekat ini bisa mendapatkan solusinya.
Kita juga selalu punya kewajiban untuk memberikan informasi kepada masyarakat umum bahwa stop penyiksaan, stop penelantaran.
Naik kelas 2 itu nyampe 190 lebih.
Yang memang harus kita dorong agar.
Tapi juga kepentingan buat Presiden Jokowi untuk bisa mewariskan pemilu yang legitimate.
Lebih tenang lah di lapangan gitu kan.
Maka itu kami sangat terbuka kepada siapa pun yang mempunyai minat atau passion yang sama untuk Indonesia dan budaya Indonesia.
Tapi komunikasi politik di tingkat elit untuk kemudian membuat situasi yang kondusif, saya pikir juga penting.
Kita harus berani memperbaiki sistem yang kurang baik.
Jadi ya apa namanya di dua orang ini mungkin.
Yang mayoritas adalah kalangan menengah ke bawah begitu ya maksud Anda.
Baik secara fisik, baik secara fasilitas.
Bapak, kalau orang Islam setahu saya kan orang.
Terus ada lapangan, ya udah dia kayak ngelatih juga gitu.
Mas Ridwan, kalau dari hasil penelitian Anda,
Ia melakukan penerbangan sebagai salah satu.
Harga gula di dalam negeri kian melambung tinggi, bahkan terus mencetak rekor harga tertinggi.
Dan karena lapar lagi, dia akan makan snack lagi.
Di dalam rancangan ini diusulkan nanti gubernur dan wakil gubernur itu diangkat dan diberhentikan oleh presiden ya.
Susah dibunuh itu OOTK-nya tuh susah dibunuh.
Tiket masuk sudah termasuk menjajal satu permainan gratis.
Tapi pengawasannya dilakukan oleh santri-santri senior.
Selain buku, kami juga menyediakan permainan role play.
Siang, jam 12 sampai jam 7 malam.
Nusantara itu belum terlihat ada keramaian karena memang masih merupakan hari pertama pendaftaran.
Waktu saya untuk wakaf, tetap semangat kerja untuk wakaf.
Khususnya untuk hidangan laksa dari Malaysia itu sejarahnya dibawa oleh Cina, orang-orang Chinese.
Jadi ya dia emang kayak suka ikut-ikut.
Kita kasih perasan jeruk limau.
Jadi prinsipnya adalah kaya vitamin, kaya antioksidan, rendah gula, rendah garam ya untuk lansia ya. Gitu.
Tapi lama-kelamaan ya beginilah.
Tetapi tidak juga mengikut sertakan.
Cita-cita untuk naik haji ini sudah dipersiapkan Ananto sejak puluhan tahun silam.
Dan memetakan kelimpahan krill di Samudera Selatan serta distribusinya secara real time.
Nicole Stephenson adalah mitra dan pimpinan privasi di Information Integrity Solutions Partners atau ISS yang mengajukan peninjauan terhadap undang-undang privasi itu.
Apa perbedaannya saat bisa tampil dengan tradisional Indonesia di mata internasional sih?
Di sisi lain, nasi goreng racikan Megawati Soekarno Putri berulang menjadi simbol.
Saya jadi penasaran nih, jangan-jangan harganya mahal juga mengikuti harga-harga yang lainnya.
Sudah beberapa bulan terakhir, Jakarta dan kota-kota penyangganya sedang tidak baik-baik saja.
Isu legal adalah status dari vaksin sendiri itu mandatori atau bukan.
Artinya dalam waktu yang satu bulan ini, marilah kita lakukan yang terbaik.
Dari jumlah tersebut, 327 di antaranya berusia 0 sampai 23 bulan.
Karena kalau itu tidak ada,
Menyusut sampai separuhnya di tahun 2021, menjadi sekitar 41.000 hektar saja.
Ya kita belanjanya kadang-kadang susahnya ini ya Kak.
Jadi sangat wajar ketika Elon Musk akhirnya mendapatkan harga yang cukup murah.
Hal yang mereka korbankan, baik waktu,
Ini datanya ada 62% rekening fintech pendanaannya dimiliki oleh nasabah usia 19 hingga 34 tahun.
Karena sekali lagi ketika eskalasi politik meningkat, di bawah juga pasti akan juga meningkat.
Ketika terjadi di town hall.
Atau peningkatan jumlah penumpang seperti ini.
Kebenaran materialnya sebetulnya bukan tanggung jawab sekolah harusnya.
Aku lagi viral-viralnya di TikTok. Oke.
Tahu lagi nih untuk dananya. Untuk Allegra sendiri yang dipersiapkan.
Masyarakat menjadi semakin teliti dengan makanan.
Jadi ya New York itu loh salah satu kota fashion yang sangat menarik.
Kalau memang potensinya sangat besar terhadap keselamatan penumpang maupun keselamatan perjalanan kereta api.

Tapi kemudian kenapa harus di sana?
Mencapai 5 meter, sedangkan green anaconda bisa lebih dari 7 meter.
Dengan alasan mengancam keselamatan jiwa.
Pas aku baca-baca, oh, ini ternyata lagunya Va Pensiero kalau misalnya kamu tahu.
Iya, kenalan juga yuk sama keluarga kerbau.
Dan juga tentunya penyediaan layanan fasilitas kesehatan.
Tidak banyak agenda musyawarah, panitia kerja, panitia khusus.
Tapi ini juga mungkin nanti bisa juga diperberat oleh.
Baik, saya sudah dapat poinnya.
Ketiganya itu kita tidak boleh pakai cara yang konvensional.
Nah, untuk persiapan sendiri kita bisa lihat bahwa memang di sini sudah ada sejumlah papan-papan atau spanduk-spanduk yang sudah disiapkan.
Tentunya Indonesia tentunya sangat mengapresiasi ya, yang pertama atas terselenggaranya pemilu dengan lancar dan damai.
Maksudnya tidak hanya bergabung dengan choirnya.
Dan yang kedua adalah potensi gangguan memang masih diidentifikasi untuk bisa diatasi.
Yang kemarin kan nggak boleh katanya kalau nggak ada izin.
Bagi saya yang seorang pemula, menari lengger itu sulit sekali.
Misalnya, ya hak untuk istirahatnya, hak mendapat makanan yang bergizi.
Dicari-cari dulu yang ketinggalan.
Atau Launching ya. Launching sih, kalau menurut gue launching sih.
Baik, ternyata minggu lalu, Mas Yuda, kita lihat ini ada kabar yang awalnya market itu.
Kekuasaan itu diturunkan ke daerah semakin dekat dengan rakyat.
Gitu ya, misalnya mengikuti family lain, itu regulasinya ada di Dukcapil.
Selebihnya, para anggota dewan dan undangan mengenakan pakaian jas berdasi dan peci untuk laki-laki dan para perempuan mengenakan kebaya.
Kalau maupun keluar, misalkan karena ada panggilan kerja, menikah.
Bagaimana dengan negara-negara lainnya? Apakah juga ikut diisolasi?
Tapi yang lebih mungkin repot adalah mendapatkan fasilitas operasi, ruang operasi, terus tenaga kesehatan yang mau mengoperasi mereka.
Membantu atau lebih menyulitkan dengan kalian berdua bersaudara?
Ya memang itu kan kita tidak bisa memaksa mereka untuk keluar ya.
Saya memilih yang daging saikoronya ini karena empuk banget, juicy, sopan banget.
Berarti kan itu hanya, ya itu kan hanya apa ya, bukan hanya sih.
Di sinilah kesempatan Anda untuk menjelaskan.
Sebagaimana contohnya Kemendikbud ya melindungi anak-anak muridnya di bawah.
Jadi kalaupun ada dan memang sudah saya tuliskan, lebih kepada bagaimana mahasiswa dalam konteks mahasiswa Indonesia yang ada di Melbourne.
Dinas Perhubungan berencana menggenjot pendapatan daerah dari parkir.
Baik Fikri, tetap jaga keamanan Anda. Kami akan
Satu pasang untuk pakaian.
Kita pernah juga mengalami bencana, katakanlah banjir yang cukup lama, hampir 10 harian.
Nah ini lu kan akhirnya decide untuk pilih Ubaya.
Kan memang kita tuh dalam fase unlock ya. Setelah lockdown kita ada fase unlock 1, 2, sampai kita sebenarnya sudah sampai unlock 11.
Manuver aja disuruh keluar sama Bu Mega.
Ya. Ya enggak juga sih, Bu, tapi di situ kan kita ada break.
Awalnya, sekali mengumpulkan sayuran untuk disedekahkan, Jamal hanya bisa.
Setiap hari Sabtu dan Minggu.
Persoalannya juga kemudian harusnya semuanya diberikan afirmasi yang sama dengan guru gitu.
Di mana di sini gunung pagi ini terlihat berkabut karena cuaca sejak tadi malam ini hujan cukup lebat.
Sekarang belum ada perusahaan yang mampu memenuhi persyaratan impor ini.
Taufik Irvani, Boyolali, Jawa Tengah.
Dan lebih cepat menyatu dengan airnya. Setelah itu kita rendam.
Megawati Soekarno Putri menjadi perhatian netizen.
Memang belum teratasi gitu kan.
Tetapi sekali lagi saya apresiasi kepada pihak kepolisian, kepada para penyidik.
Kita sudah siapkan skenario baik melawan Thailand maupun melawan Vietnam.
Ada juga lesehan dengan bantal duduk di mana banyak dimanfaatkan pengunjung untuk rebahan.
Lalu kemudian juga mengatakan di media besar juga bahwa sampai akhir tahun ini dipastikan tidak akan ada kenaikan BBM.
Kayak field trip kita ngerasanya, karena kayak teman-teman sekolah berangkat ke negara lain kayak. Bareng.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Karena pada saat mereka sehat, oke.
Lalu masukkan air warna ke dalam minyak.
Mereka terlalu fokus di Jatim ya mungkin. Iya, sementara Jatimnya Soalnya kemarin keliling.
Yaitu memiliki SIM C asli, kemudian STNK asli, dan juga KTP serta kartu keluarga jika ada yang membawa istri maupun anak mereka atau kerabat lainnya.
Terutama khususnya tentang lengger itu, Mas.
Klinik Amore bersedia menanggung sementara biaya pengobatan kucing-kucing rescue.
Tuh lihat, Siwi udah dandan.
Tapi penolakan juga dulu banyak, terutama dari orang tua.
Memperoleh sebutan Nepal Van Java.
Siklus tanam itu, siklus panen, kemudian kami mampu menghasilkan puluhan ton.
Misalnya membangun satu teori konspirasi begitu.
Selamat sore Pak Mutali, terima kasih atas waktunya.
Yang disingkat dari kata aci dan telur.
Jadi kalau saya melihat bahwa fasilitas di luar itu harusnya memudahkan.
Dukuh Jeruk Legi, Desa Katongan, Kecamatan Nglipar.
Mana yang mengganggu atau berpotensi terhadap keselamatan.
Memeriksa tera dispenser kegiatan penjualan BBM yang dimodifikasi pada Rabu.
Pasal 5 Undang-Undang Penyandang Disabilitas.
Nah, industri-industri yang spekulasi itu juga kurang begitu bagus.
Kalau nasi, Rp5.000 bisa sepuasnya.
Oke. Setelah kita riset lebih dalam, di situ ada beberapa senyawa yang bermanfaat sebagai sifat fungsional.
Biasanya saya itu cukup mampu untuk lari sekitar 3 kilo lah.
4, jam 4 atau jam 5 gitu.
Dapat nilai gitu-gitu.
Atau kelompok penyelenggara pemungutan suara luar negeri.
Benar-benar sampai kinclong, kalau bisa benar-benar sampai bersih.
Misalnya pada kasus sepsis atau autonomic dysreflexia.
Yakni daging lemak tipis dan saikoro yang dimarinasi terlebih dahulu.
Apa yang mesti disampaikan kepada mereka?
Itu dan juga untuk acara festival.
Namun salah satu hipotesa yang bisa digunakan bahwa ketika seseorang terinfeksi virus.
Dikonfirmasi secara terpisah, Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono mengaku
Dia rasanya manis karena terbuat dari ketan dan dicampur dengan gula.
Danau Tondano terancam pendangkalan dan penyempitan.
Warga atau masyarakat yang mengungsi dan seperti apa kondisi mereka saat ini?
Presiden Jokowi juga menyatakan Bung Karno tidak pernah mengkhianati bangsa, bukan komunis dan tidak melindungi PKI.
Karena ketimpangan antara kebutuhan dan pasokan.
Seperti tadi masalah pendidikan masyarakat.
Tanpa mengetahui cara dan porsi tepat untuk mengkonsumsinya.
Lama kelamaan lapisan esnya ini pun semakin
Yang kita lihat adalah gambaran-gambaran.
Basket yang terkenal yang kita kenal sekarang.
dan saya harap oposisi akan melihat fitur dan tidak memainkan politik
Jonathan kembali merebut set kedua dengan keunggulan 21.
Namun ia berharap jangan sampai kenaikan harga telur juga membebani masyarakat.
Nggak gini. Dulu satu lantai aja ya, Pak?
Sementara itu beberapa warga Cianjur bernasib cukup baik.
Atau acara untuk bikin semacam fair.
Menurut ahli produksi makanan, dalam memproduksi serta memproses produk frozen food,
Udara Jakarta pada hari ini dinyatakan buruk berdasarkan situs AccuWeather.com.
Karena di mana mereka juga sudah bekerja 24 jam.
Sehingga orang tua kita itu jadi masih terhubung dengan dokter yang merawat.
Sudah matang. Kalau yang suka makan sayur asem, kira-kira teksturnya seperti itu tuh.
Kalau masalah kereta pun.
Apakah kemudian ini sebuah penjajakan yang memang sedang tes respon publik begitu?
Yang cabai keriting dari 25 sekarang sampai 80.
Jadi lagu-lagu yang lamanya mau kita bawain juga gimana ya?
Skema dari subsidi yang tepat dulu, Pak.
Yang terkait dengan proses proses tes itu.
Lalu kemudian kemarin itu yang Dior tuh datang ke Bali.
Rob King, ahli biologi krill di Divisi Antartika Australia.
Anies yang itu tadi gitu loh, Pak.
Bakal dua putaran atau satu putaran? Kalau dua putaran iya, tapi soal.
Kepemimpinan Nadiem Makarim memimpin Kemendikbudristek, Pak Indra.
Ketidaknetralan kedua institusi itu sampai lebih dari 4 kali. Begini, Mbak Rifana, kita harus
Tentang resiko aset kripto.
Tapi juga banyak orang-orang lain.
Makanya harus mengambil dari orang luar.
Tapi nggak ada ritual khusus sebelum menarikan?
Ibu, kita boleh jelaskan lagi kepada pendengar SBS Indonesian begitu.
Ini adalah faktor-faktor risiko.
Selamat pagi, Mas Yuda. Ya, kalau kita bicara, Alhamdulillah sehat, Pak. Sehat ya. Nah,
Gitu, tapi ya gimana, jadi.
Souvenir buatannya juga menjadi lebih tahan lama.
Tadi ada yang itu jalannya terjal banget, seru banget pokoknya.
Kalau kemudian di dalam tes itu ternyata passing grade.
Selalu melihat juga WA group.
Untuk orang-orang yang lebih berhak.
Beserta seluruh jajaran DKPP.
Sekarang ini sampai 30.000 lebih.
Tapi kebanyakan yang datang ya.
Akan dapat diikuti oleh sekitar 20.000 orang peserta.
Apa ya, Mas, yang menyebabkan Mas Sigit dulu kecanduan sabu?
Apakah santri-santri senior ini melakukan pengawasan dengan tepat?
Demikianlah tadi sebuah laporan mengenai usaha pemerintah.
Surplus neraca perdagangan kemarin bulan terakhir 5 miliar dolar.
Dobrin meneliti lengger di Banyumas mulai 2020.
Itu sekitar 42% yang menyatakan menerima kenaikan kalau BBM dinaikkan.
Hasil analisis awal BMKG menunjukkan.
Kita ke informasi selanjutnya, ini kita ngomongin agak tentang makanan ya. Jangan ngiler mungkin pemirsa di sini. Mungkin Iqbal suka makan ikan asin?
Iya, Mbak Prita pasti pernah mendapatkan apa namanya kasus ya di mana generasi milenial terlibat dengan hutang.
Dan beberapa tahun setelahnya, sang kakak, Boni, juga membuat bisnis serupa.
Nah, terus ketepatan Warrior juara 1.
Kemudian kita bagaimana kita pendekatan kepada media di sana.
Kesuksesan, keharmonisan, kebahagiaan, dan kesejahteraan bagi kita semua.
Dan yang paling penting tadi ketika mencoba menikmatinya, rotinya super lembut banget ketika
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Seolah-olah pengen bebas.
Di mana rumah sakit jiwa?
bagaimana efeknya. Iya. Tapi kan hal itu.
Tetapi udara debu itu masih ada di atas.
Dan nggak tahu harus ke mana, gimana, ngomong apa.
Paham dan bisa menerima keadaanku.
Itu dengan keluasan saya kira tidak kurang dari 500-600 hektar, saya kira lebih.
Dan ini petualangan Mas Reno dan keluarganya gitu kan.
Olahraga di tengah kondisi polusi Jakarta seperti ini.
Aktivitas masyarakat di hari Jumat ini sempat terlihat setelah dilakukan sholat Jumat.
Ya itu tadi seperti yang saya katakan bahwa saya ceritakan. Oke.
Kita dapat berbicara masalah lain.
Engkau ku hargai.
Kerjasama swadaya dari masyarakat dan berbagai komunitas ini pun menghasilkan langkah awal pendirian kamera pengawas atau CCTV.
Dan memproduksi minuman sehat dari aloe vera.
Hampir mendekati orang-orang normal.
Halo semuanya, halo, salam kenal.
Itu paling tidak KRL bisa.
Dan satu yang jangan lupa untuk semua kandang harus ada nih.
Car Free Day kembali diberlakukan di ibu kota namun terbatas.
Di Lenteng Agung, Jakarta Selatan, atau tepatnya di sekitaran Pasar Lenteng Agung ini,
Berarti kalau sisanya, berarti ini masih bisa ya Pak ya untuk tumbuh gitu ya Pak ya?
Strategi global yang harus menjadi catatan ya.
Bagi perajin yang masih bertahan, mereka juga memiliki usaha sampingan agar mendapat penghasilan tambahan.
Untuk diturunkan ke yang namanya baseline.
Change, people's lives have to improve, and we know from the evidence that what improves people's lives is when they get a say.
Misalnya ada pekerjaan lalu.
Ada yang milik sendiri, ada yang sewa.
Sehingga kami sudah mencatat betul apa yang diharapkan dari pihak keluarga korban.
Untuk masyarakat golongan menengah ke atas ini?
Wajar berarti kalau misalnya Presiden Jokowi untuk pertama kalinya nggak hadir di HUT PDI Perjuangan, padahal tinggal satu bulan lagi pemilu.
Karena pelatihnya itu lihat aku mainnya lumayan gitu.
Hernik Martika pamit ke Suminah untuk pergi bekerja ke luar negeri.
Dari daunnya itu juga udah beda ukurannya, warnanya, dan sebagainya.
Sehingga logika subsidi ini yang harus kita buat lebih berkeadilan.
Meskipun kalau dananya nggak ada, kalau misalkan modal nggak ada gitu.
Jangan sampai sudah terjadi yang dialami.
Oke, jadi memang harus ada bagian-bagiannya, kurang lebih seperti itu ya Pak Edi.
Lalu, bagaimana solusinya terutama bagi warga yang pada sore hari masih beraktivitas?
Menteri Lingkungan Hidup Tanya Plibersek menjelaskan.
Jauhnya itu mungkin dari rumah ke SMA 1 itu sekitar 20.
Namun sekarang, Bim Bim harus mengurus keberlangsungan lebih dari 1.000 ekor kucing di rumah singgahnya.
Jangan lupa selain protokol kesehatannya.
Tapi warga memiliki ini nggak sih Pak, memiliki kemauan nggak sih untuk tidak
Ntar dicuci pakai air.
Dan alhamdulillah ini tahun kedua, Bu, yang tahun kemarin kita mendapatkan banyak positive feedback, jadi akhirnya kita adakan lagi tahun ini.
Jadi kira-kira apa ya solusinya?
sementara untuk penyakit ginjal makanan yang terkontrol adalah makanan yang tidak terkontrol
Menaikkan gula darah itu dengan apa?
Dan setelah matang, dia akan naik ke atas untuk dimasukin ke dalam spinner yang untuk mengeringkan.
3 jam sekali latihan 3 jam itu too much.
Dan bersama dengan dia selamanya gitu.
Waktu yang dihabiskan di depan ponsel tidak banyak memberikan dampak.
Wanita 58 tahun asal Desa Kuwaron, Kecamatan Diwek, Jombang.
Jadi di Bogor, lintas Bogor misalnya.
Tapi tentu saja kita tidak mempunyai ekspektasi.
Ini kan sudah pernah terlibat dalam bom tahun 2017 ya.
Atau orang tua mengobservasi melihat apakah ada perburukan gejala.
Saya sudah pelajari yang di Eropa kayak apa, di Amerika kayak apa.
Oke, terakhir Mas Ferry, singkat saja saya ingin tanya.
Konon informasi yang berkembang sedang mencoba untuk membangun komunikasi.
Ia pun membenarkan porsi nasinya memang.
Atau bahkan mengajukan pinjaman online untuk mendapatkan tiket konser itu.
Jangan itu-itu saja gitu kan.
Jadi harus kerjasama masyarakat dan pemerintah.
dua puluh dua agustus konsentrasi pm dua lima sebesar lima puluh tiga dimana warna oranye ini artinya tidak sehat untuk kelompok sensitif

Artinya pembeli BBM non-subsidi tetap membeli dengan skema seperti biasa.
Menurut gue 4 tim ini berpeluang, sangat berpeluang untuk merebut satu tiket lagi nih.
Selain luar biasa tuh kayak sebuah kehormatan gitu dari story yang Abang Merdi ceritakan gitu.
Tapi ada yang balas pantun kita kan kemarin si Angel.
di pembukaan undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Tidak jarang, masyarakat yang kerepotan menghadapi kecoa harus menggunakan jasa pengendali hama untuk membasmi kecoa di tempat tinggal mereka.
Pemilu kali ini kita adakan pada satu wilayah.
Dari kasus mahasiswa UI almarhum Asya yang tewas kecelakaan ini kemudian menyeret nama pensiunan polisi berpangkat AKBP.
Untuk ditandatangani dari pihak RT RW seperti itu.
Menurut Kepala Satuan Polisi Pamong Praja Kota Bandung,
Kira-kira satu minggu sih, nanti Sabtu minggu depan udah balik lagi ke sini.
Ada pendekatan historis yang dimulai pada zaman Belanda. Cara Pertama, biasanya kalau
Sudah ada korespondensi Indonesia Sufiani Tanjung di Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Tapi banyak sekali ya yang bisa mempengaruhi. Lalu kemudian.
Pada 18 Juni hanya ada 13 pasien DBD yang menjalani perawatan.
Atau misalnya mengincar posisi triumvirat yang juga cukup berpengaruh signifikan dalam konteks pertarungan ke depan.
Itu semua bisa diselesaikan dengan prinsip tadi.
Untuk kali ini Pak, bagaimana kenaikan harganya?
Warnanya juga merah, artinya tidak sehat.
Tapi kalau normalnya kita bisa sampai 30.000.
Dari Dukcapil, ya, kemudian dicek.
Yang jadi dunia sangat respect dengan gitu-gitu tuh.
Berusia lebih dari 50 tahun yang menjulang tinggi di sisi kiri dan kanan jalan.
Garam di dapur bisa digunakan untuk membersihkan kerak yang menempel pada setrika.
Mulai mereka berangkat, kita sudah harus tahu skillnya apa.
Selain menulis, ia pun aktif di kanal YouTube dengan nama Daden Arga TV.
Kita lihat selanjutnya bagaimana.
Kini, penampilan Arya berubah drastis.
Untuk menanggapi atas jawaban yang disampaikan oleh Bapak Anies Baswedan.
Sebenarnya kematian pada spinal cord injury itu di abad 21 ini nggak sebanyak dulu ya.
Hingga tutup usia pada 12 Februari 2018.
Misalnya dengan berolahraga ringan atau melakukan hobi yang disenangi.
Karena yang satu harus menjadi istilahnya play by play komentator.
Ini yang cukup menarik adalah sisi lainnya pembubaran Satgasus.
Prof, kalau apakah dari informasi kan ini memang jaringan internasional yang untuk.
Buat simpan progres data pemain.
Nah, kepikiran lah kayak ayolah kita hadirkan gitu camilan khas dari Indonesia Timur ini untuk masyarakat di ibu kota.
Artinya ini ke depannya seberapa penting ini juga bisa mendongkrak popularitas Twitter.
Kemudian juga tadi saya sudah berbincang sedikit dengan salah satu penumpang ya, Mevri.
Enggak internasional. Oke. Muridnya 500 satu angkatan. Oh,
Karena kan kalau konotasinya bisa jalan lagi.
Nah, mereka ini belum punya SMA Katoliknya.
Jadi kan sejak dijadikan misalnya badan hukum itu kan perguruan tinggi kan relatif berkurang subsidinya dari negara.
Pemandangan indah hamparan pasir Pantai Kuta membuat lokasi yang berjarak hanya sekitar 1 km dari sirkuit Mandalika ini.
Jadi ketika itu dengan alat tradisional dikerjakan.
Sementara panjangnya mencapai 30 hingga 40 cm.
Ini adalah seorang pejabat tinggi negara dengan kewenangan yang sangat besar, punya power, punya pengaruh, sehingga memang penyidik sangat hati-hati.
Mulai soal hukum, soal kekuasaan dipakai yang sewenang wenang, soal jabatan politik dan kekuasaan itu ada batasnya.
Berarti tiga indikator tadi.
Dan saya melihat ya daripada tujuan utama dari dunia usaha ini kan jelas.
Memberikan jawaban atas kondisi ini.
Jadi masyarakat termiskin itu terwakili di sini secara proporsional.
Ini netral. Apakah kemudian Ibu Mega dan juga PDI Perjuangan melihat bahwa ada tanda-tanda
Namun murid kelas 2 salah satu SMK di Banyumas, Jawa Tengah ini juga seorang lengger.
Saya nggak mau barongsai ini dipakai untuk acara ngamen-ngamen gitu.
Dari berbagai kepentingan gitu ya.
Ia baru tahu saat temannya menghubungi untuk menyampaikan lagunya.
Dalam mengurus budget dan seterusnya dan seterusnya.
Meski kesulitan, mereka tetap berusaha untuk bertahan.
Rencana undang-undang ini juga akan memungkinkan pemerintah.
Maya Isis, juru bicara dari kampanye Everybody's Home yang mewakili organisasi-organisasi perumahan tunawisma dan kesejahteraan.
Untuk mendapatkan layanan vaksin COVID-19.
Dan Mbak Fey, apakah ada komunikasi dengan kedutaan besar Indonesia di sana?
Masuk ke laman data warga-dukcapil.jakarta.go.id.
Karena Coach Yobel juga sebelum Coach Milos kan Coach Yobel juga gitu.
Culture atau budaya dan juga kebijakan masing-masing negara.
Nah, jadi persoalan distribusi dan kemudian persoalan komunikasi sosialisasi.
Saya melihat saat ini atau tadi bahkan kemarin.
Atau secara psikologis misalnya terkena nih.
Pekan lalu, Aslem dan Hana, dua dari 11 TKW korban penipuan Wowon.
Tapi kalau misalkan untuk sepatunya sendiri, untuk para runners biasanya itu ditingkatkan satu nomor dari sepatu biasanya. Gitu.
Kita akan simak nanti di persidangan apa yang akan disampaikan oleh Firly Bahuri.
Sekarang ini memang godaannya adalah makanan online ya.
Kader-kader PDIP untuk terus memantapkan langkah politik mereka, menang pilpres dan menang pileg.
Sehari-hari ya. Perhatikan.
Yang kategorinya merah berkeliaran di luar sana.
Kalau sekarang kan selama ini kan melalui payroll gitu.
Di kita itu mulai maghrib.
Guna memperlancar arus mudik dan balik Lebaran 2022.
Lahir dengan bobot 3,8 kg, berat badan Arya naik signifikan sejak ia kecil.
Ada pemberian dan ada penerimaan.
Lalu bagaimana nih pengusaha tetap bisa melihat peluang ini?
Karena pada saat Anda panik, Anda cemas, Anda tidak bisa berpikir logis.
Mereka tapi apa namanya, negara-negara anggota UEFA ngirimin surat ke FIFA lah gitu untuk menendang.
Mereka tuh naik tram bergerak cepat.
Jangan sampai nanti ketika ini dijalankan.
Dokter, kalau Anda tadi katakan sebenarnya ISPA bisa sembuh dalam waktu kurang lebih 10 hari ya inkubasinya.
Rata-rata tingkat pengunjung hanya di angka 15% setiap harinya di 23 pusat belanja.
Cicis, salah satu penerima vaksin COVID-19 yang tinggal di kawasan Pisangan, Jakarta Timur,
Jadi dia karena Kak Kelly itu bukan tipe pemain yang pointer.
Membantu masyarakat Cianjur yang terkena dampak gempa.
Ada pengusaha-pengusaha yang rakus.
Mungkin juga rekreasi keluarga begitu ya.
Waduh, rasanya belut sambal sama bawang gorengnya.
Masih banyak orang yang
Tapi juga Presiden waktu itu menyebut.
Karena ada juga karena umurnya juga sudah ada yang sudah cukup lama ya.
Kondisi sekeliling dan lain-lain lah gitu.
Dengan keterbatasan tenaga yang ada.
Mas Adi, terakhir bahwa pernyataan Ibu Mega.
Trik dan tipsnya untuk bisa mungkin untuk pendengar juga yang ingin gitu ya.
Iga agak retak tangan.
Namun harga tembakau yang tak menentu dan berisiko merugikan petani membuat sebagian warga beralih ke tanaman lain.
Nanti memang rencananya akan dipasangkan sekitar pukul jam 1.
Jadi dua-duanya punya kepentingan, tetapi kepentingan di atas segala.
Ini tentang bagaimana konsumen melakukan lindung nilai terhadap ketidakpastian ekonomi.
Jika tidak didukung oleh klinik, yaitu Amore.
Zat-zat yang iritan harus kita hindari ya.
Nah, artinya dengan adanya.
Bahwa kami dirugikan, ya, itu fakta. Kenapa?
Merakit desktop memiliki kelebihan, yaitu harga yang lebih murah ketimbang membeli laptop.
Sebelumnya memiliki dana darurat, kemudian.
3 jam per latihan.
Perlindungan sosial kita itu selalu ada dua cara, selalu arah.
Ia percaya migrasi merupakan faktor ketika mempertimbangkan kesulitan pasar perumahan.
Bahkan sampai turut andil dalam gencatan senjata sementara bersama Qatar dan juga Mesir.
Bisa mengangkat ekonomi untuk masyarakat di sekitar sini.
Sambil peraturannya diperbaiki dulu, sehingga tidak macet total seperti yang sekarang terjadi.
Oh ya, ada satu hal yang harus diperhatikan saat membuat adonan untuk membuat jenang atau bubur.
Emas, tapi ini juga mungkin sebagai.
Di sini ada teman-teman dari IRPOK dan teman-teman dari ITS.
Karena jam kerjanya itu sampai malam jam kerja.
Dengan sangat cerdas mengatakan apa sih bedanya Situng dan Sirekap?
Tapi lu sekarang umur berapa sih lu?
Kita mempunyai WA group dengan mereka.
Lalu aksara Jawa yang kita kenal sekarang.
Jadi begini, kita melihatnya itu dari keindonesiaannya.
Nah, ini kuncinya adalah pada visum et repertum.
Setahun lagi lah gitu. Walaupun kan dia umurnya masih jauh, Cen.
Tapi bukan lawan SMA, lawannya yang atas.
Lebih dari 1 miliar kecoa yang dikembangbiakan di peternakan ini mampu mengkonsumsi sekitar 50 ton sampah dapur setiap hari.
Karena saat ini kita banyak sekali menemui barang legal impor, ilegal impor ini di pasaran dengan mudah.
Tak hanya mengambil keuntungan untuk dirinya sendiri.
Satu putaran lagi untuk bisa apa.
Juga memiliki fungsi yang sangat strategis bagi Provinsi Sulawesi Utara.
Seporsi mie dengan semua topping bisa disantap seharga Rp42.000.
Dari reruntuhan bangunan yang hancur akibat serangan Israel pada Rabu.
Kalau nggak hujan, nggak bagus juga kan. Nah.
Ini tidak boleh dijadikan kontroversial lagi.
Apalagi ada Satya Wacana dan Pacific Caesar dan Indonesia Patriots.
Artinya saat ini Mas Ridwan menilai bahwa sinyal keamanan tanah air merah.
Yang diekspor ke berbagai negara di dunia.
Cel, tapi kalau ngomongin Sinlui itu gue liat liat muridnya banyak juga ya, maksudnya satu kelas banyak juga ya.
Atraksi permainan api pun menarik perhatian penonton.
Is to remember it is business.
Australia adalah salah satu negara terbaik.
Atau fase yang mulai ditandai dengan adanya kebocoran plasma.
Pengen nyari kerja atau emang pengen nulisin basket?
Saya kira istilahnya mungkin tiga kekuatan gitu.
Dikupasin ya, tadi saya terlambat, bajunya basah, harus ganti dulu semua.
Itu yang ngajak waktu kakak mau pindah main basket itu kan ada yang ngajak tuh.
Sambil menunggu real count dari KPU, kira-kira sekitar 30 sampai 35 hari lagi akan diumumkan jumlah pastinya siapa yang menang.
Ya semoga aja tahun ini bersih lah ya.
Kan seperti itu. Jadi kan masih.
Itu kita diberikan waktu bagi para pemilih.
Ya, maksudnya dari kecil kan badan lu kecil banget nih.
Kalau yang di depan mata kita, di pola pikir kita bayangan, wah peristiwa alam gini-gini, kita diam aja nggak berjalan.
Contohnya gangguan berkencing ya, atau gangguan buang air besar.
DPR yang hilir mudik. Tadi kami sempat bertemu dengan Sufmi Dasko sebelum gempa.
Apalagi kemarin Jumat ditutup, Amerika kan cukup menguat.
Tahun ini kebetulan kita 15 jam ya. Tinggal 15 jam.
Penyerapan BetStop yang kuat sangat bagus untuk dilihat dan dilengkapi dengan pra-verifikasi wajib.
Kenaikan drastis terjadi pada harga cabai rawit merah dari Rp30.000 menjadi Rp80.000 per kilogram.
Dan untuk mengetahui informasi terkait kondisi iklim pada sejumlah daerah di Indonesia yang terasa panas dan juga berbeda dari biasanya,
Kurang lebih sama dengan Mas Afdal ya. Jadi di Februari 2023 datang, di sini 10 bulan, lulus juga nanti di ekspektasi di akhir Juli.
Jadi keren gitu. Karena sekarang.
Bukan cuma barang-barang yang Anda butuhkan mudah untuk ditemui ya.
Yang lahir setelah masa Perang Dunia Kedua.
Peralatan, kemudian SDM ya Pak Iing.
Prof. Yusril Ihza Mahendra mengakui sendiri.
Kemudian juga ada pembatasan usia anak.
Tetapi ketika mereka yang sudah nyaman dengan moderasi.
Ada Azriel, ada siapa lagi, Chen?
Dengan penuh tanggung jawab.
Sekolah Lapang Hijau Bakung Permai memberikan alternatif tambahan pendapatan bagi para perempuan di Desa Baung.
Nah, jadi secara total sejak hari Minggu sampai hari ini, sampai pagi ini, itu sudah terjadi sekitar 58 kali letusan.
Cuman karena tertutup semua dengan bangunan.
Dan penghargaan saat Hari Aksara Internasional.
Udah sangat berat gitu. Oke.
Lokasi dekat Ragunan karena kondisi jalan yang selalu ramai.
Nantinya nanti misalnya PDIP sudah secara
Jadi yang menarik kita tunggu ke depan adalah sebenarnya bukan dalam acara open house ini.
Fajar dan Rian kembali memenangkan set kedua 21.
Karena sekali lagi peraturan ini baik, tapi bagaimana persiapannya mencukupi sehingga tidak menghambat impor legal yang sekarang sebenarnya sudah berjalan dengan baik dan menyebabkan kekosongan barang.
Nah, ini untuk pendamping masukkan ke dalam sini.
Pokoknya saya makanya dari kemarin pengennya.
Nah, situasi ini kalau misal kemudian ada yang ingin fokus untuk menggarapnya.
Orang tua Kenan, Risa Ariska, mengakui anak keduanya tersebut gemar mengkonsumsi minuman kemasan dan makanan yang banyak.
Pak, kalau Pak Muslimin berarti sebenarnya membudidayakan caranya gimana Pak kalau dapat dari habitatnya gini Pak?
Tapi intinya juga akhirnya menyetujui.
Yang satu dari fraksi Demokrat menyatakan dengan persyaratan.
Restoran apa namanya dibangun di atas danau seperti itu.
Kalau Jerman Giant sendiri lebih kalem gitu kan.
Termasuk kenangan pagi-pagi sekolah capek, tapi pulangnya happy-happy karena bisa jajan.
Menurut dosen Fakultas Ilmu Pengetahuan Budaya Universitas Indonesia Himawan Pratama,
Jadi ada pertanyaan-pertanyaannya yang menurut saya sih.
Saya minta dievaluasi kemarin permainan terakhir lawan Singapura.
Dengan takaran dan isian rempah yang melimpah, lalu diracik sesuai dengan keluhan pelanggan.
Terus kemudian di sini itu ada komunitas perempuan rajut yang ada di Jakarta.
Di sinilah mereka melakukan siraman.
Dia diapit oleh dua tanah besar.
Seperti halnya tutup buka keran ekspor dan lain sebagainya.
Dengan demikian kematangan bermainnya pun masih belum terbentuk.
Set. Oke. Nah, set. Nah, tarik. Tarik. Tarik.
Cuma ini kadang-kadang emang bermasyarakat gitu kan.
Sekarang berkeliaran di sebelah kita bagaimana kan gitu kan.
Dan mungkin kita sadar ya.
Bagaimana momen-momen peristiwa besar, terutama Lebaran, ini pasti akan dengan sengaja ditunjukkan oleh politisi untuk menunjukkan kedewasaannya berpolitik.
Karena kan kalau ganjil itu jumlahnya ada pinggir, ada kanan, ada tengah gitu.
Karena kita lihat kondisi sekarang ini.
Waktu itu pemimpin pertamanya kan Pak Idham Khalid ya.
Menewaskan sedikitnya 5 orang dan melukai puluhan lainnya.
Kelarin playoff dulu biar fokusnya juga dapat gitu.
Tambahkan gula sedikit demi sedikit hingga mencapai rasa manis yang diinginkan.
Kalau uji coba komersial ini harus dievaluasi kembali.
Kalau dari tayangan tadi ya, beberapa orang mengatakan bahwa penting banget.
Ada satu hadis Nabi, saya sebagai
Jadi benar yang disampaikan Pak Anies.
Sementara anak-anak dengan orang tua yang sama-sama bekerja akan mempunyai lebih banyak kesempatan untuk mandiri dan bertanggung jawab.
Ada juga youtube yang dibuat peyek loh.
Pengguna dapat menyesuaikan dengan kebutuhannya.
Oh, kompleknya dia, maksudnya dia punya komplek gitu?
Oke, bagaimana dengan pengalaman masa lalu?
Dengan satu perspektif yang mungkin agak mengandung.
Setiap bangun tidur subuh dia udah standby dengan laptopnya.
Di dalamnya bisa dipasang lilin.
Begini, istilahnya ini diaspora Ibu ya.
Karena lanskap dan konstruksi rumah warganya yang unik di lereng Gunung Sumbing.
Selamat sore, Mbak Ayu. Baik, Bu Ai, apa penyebab utama maraknya kekerasan pada anak yang terjadi di
Si Armando dipanggil kan, Armando pernah dipanggil dong.
Membangun komunikasi itu lebih dulu.
Ya, seperti hari ini musim.
Kenapa saya bicara sampai mesti ada tempat melapor, duta besar yang aktif agar kita bisa melindungi segenap bangsa Indonesia.
Jadi sebisa mungkin diusir keluar itu sih.
Barangkali teman-teman relawan ataupun para donasi yang ingin peduli langsung pada erupsi Semeru ini.
Ya, kalau sebetulnya dari sisi operasi itu memang masih belum sepenuhnya sempurna ya kalau dirasakan.
Kayaknya kalau mau beraktivitas di luar mending cari tempat yang adem nih kayak gini yang ada pohonnya banyak, atau cari persiapan yang lain.
Tentu ini akan terus kami kembangkan karena kemarin yang kami dapatkan masih dalam waktu 1 kali 24 jam.
Kayak pasti ada satu orang yang harus aku kalahin gitu.
Bener banget nih. Ini kalau kita lihat-lihat.
Itulah, karena jujur saja Mbak Rifana, kami kan yang hadir dalam waktu penentuan 5 tahun lalu.
Teman-teman pengusaha, tersenyumkah?
Di tempat-tempat yang hits lah buat lari di Jakarta, terus kita buat konten di situ.
Dan menggunakan simulasi operasi penuhnya itu yang sebetulnya.
Yang belum waktunya dimakan aja sudah nggak layak buat dimakan gitu-gitu.
Kenapa kan kita kan jumlah penduduknya besar.
Tetapi ini juga sekali lagi tidak menjamin.
Dia self limiting ya, jadi antara 7 sampai 10 hari dia bisa sembuh dengan sendirinya asal daya tahan tubuhnya membaik ya.
Tetapi sesungguhnya kalau kita berbicara tentang manusia secara global,
Meski sudah ada sejumlah program dari kedua kampung untuk memperbaiki kualitas lingkungan.
Otomatis dengan melajunya kendaraan dari tol Lampung menuju ke Palembang.
Masih dilanjutkan hingga ke generasi ketiganya saat ini.
Karena dendanya juga besar gitu kalau kita ngeyel.
Mas Agus kalau di rumah itu adalah sosok seorang ayah yang penyayang sama anak-anaknya.
Dan secara ini ya umumnya itu kondisi pasar kurang lebih mirip.
Yang jelas akarnya sudah cukup kuat.
Pokoknya aku dulu pengen sekolah itu kalau nggak di Sinlui, di Malang, di Kosayu atau di Dempo gitu.
Yang jadi makin kuat rasa segar dari santapan laksa hari ini.
Entah ini gimana ini proses pendidikan politiknya para calon ini.
Ada yang mengatakan ini merupakan salah satu momen terbaik Prabowo.
Di salah satu sudut jalan kawasan Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Hal ini yang membuat mereka memilih untuk daripada berada di tempat pengungsian.
Sedangkan pemain-pemain Kalimantan Barat kayak Rivaldo gitu kan ada dipanggil.
Terkait dengan hal ini, Gubernur menyatakan adanya force majeure di daerahnya.
Di bawah Thailand, Malaysia, Filipina, dan Singapura.
Nah, ini merupakan beberapa tips yang bisa Anda lakukan.
Yang mitologinya itu perjalanannya beliau.
Momen debat kandidat itu juga sangat menentukan.
Tapi kalau yang terjadi di Jakarta ini potensi yang dia miliki itu bisa apa namanya bisa mencapai magnitudo 6.
Justru itu, apalagi kalau masuk status merah.
Untuk menghilangkan korupsi di bangsa Indonesia.
Selain tadi, saya kira banyak pihak pemerintah juga sering mengakui bahwa.
Ingat, transplantasi itu adalah.
anthony albanese mendengar telah mempertaruhkan banyak modal politiknya
Misalnya nomor 2 juga sama, nomor 3 juga sama.
Menyediakan wadah pendidikan bagi anak-anak petani di desa Kanreapia.
Tadi pagi sekitar pukul 8 pagi.
Oleh karena itu, makanya dia juga berperan sebagai
Ya, artinya aku menemukan titik di mana I have to stay true to myself.
Anak sakit itu adalah hal yang terberat ya.
Jadi sudah sepi lagi jalan-jalan.
Memberi properti, kemudian untuk dana pensiun.
Coba tebak, apa itu SBS?
Lalu bagaimana agar kondisi tetap fit walau berkegiatan seharian dan apakah benar berpuasa bisa memangkas lemak dalam tubuh kita?
Terus Satya Wacana boleh dibilang belum bisa compete di playoff tahun-tahun sebelumnya.
Menikmati panorama pantai sambil menyantap olahan seafood.
Permintaan kecoa dubia semakin tinggi dari hari ke hari.
Yakni menggunakan kertas tisu, lem, kuas, dan pewarnaan akrilik.
Pemain-pemain intinya Jatim itu yang kemarin lawan DKI, lawan.
Kenapa? Karena ya sangat mungkin secara potensial gitu ya bisa mempengaruhi saksi-saksi, menghilangkan barang bukti, melarikan diri atau mengulangi perbuatan.
Diabetes sangat dipengaruhi faktor keturunan, gen, dan faktor lingkungan.
Itu kan suatu proses yang ada kaitannya dengan peningkatan tekanan darah yang mendadak.
Anda membutuhkan untuk meluangkan waktu.
Misalnya, membuat kerajinan dari koran koran bekas.
Tetapi secara prinsip tentu dengan KPK mengeluarkan surat edaran.
Karena di Surabaya lagi COVID-nya lagi tinggi tingginya apa gimana?
Seorang presiden yang sudah selesai atau menjelang selesai atau bahkan sudah selesai, maka itu cenderung akan politically decayed.
Karena tadi Mbak Prita bilang kalau mau liburan tidak boleh berhutang karena tidak bisa dijual lagi.
Jadi angka itu yang mereka ambil.
Apakah memang karena hukuman yang ringan, misalnya hanya memanggil orang tua dalam kasus perundungan atau bullying?
Coba lihat orang yang tidak bisa tidur nyenyak.
Kelompok yang sama, yaitu si Sukri.
Tapi juga mengembangkan bibitnya.
Terhadap masyarakat luas kita.
Saya mengucapkan banyak terima kasih ya, khususnya kepada Mas Alan.
Masyarakat ini menjadi lengah dan kemudian melakukan kegiatan sehari-hari tanpa ada pengamanan.
Dari lari saya bisa membanggakan kedua orang tua, bisa menjadi kebanggaan keluarga.
Kader PDIP memenangkan Ganjar di daerah.
Putri bisa mandi 3 kali dalam sehari.
Kateter kejepit, apakah saluran.
Pak Ali Fikri, kalau perkembangan terbarunya kemarin sudah digeledah ya ruang dari mantan rektor Pak Karomani di kampus Unila.
Akhirnya saya ya ini ketemu sama teman-teman seangkatan saya.
Ya, itu juga merupakan sesuatu yang lagi ditingkatkan.
Pada dasarnya menurut saya perdebatan mengenai kasus besar ya tidak lagi alur dibahas oleh anak bangsa ini.
Segala cabai, segala jenis macam cabai, mau cabai rawit, cabai merah, cabai hijau, rawit hijau, semua naik.
Aku di sini jajan papeda sama.
Oh, Fernando Manassang sama si Julian ya? Berarti. Iya. Iya. Nah,
Bagaimana pada saat itu dari mulai pertama beliau secara de facto menjadi ketua umum tetapi tidak diakui secara de jure.
Dia tidak akan lolos ke bagian bawah, tapi langsung siung glosor.
Kemudian batangnya juga apalagi ini sudah tumbuh keki.
Selain dijual di pasar, ikan hasil tangkapan nelayan maupun yang dibudidayakan di sekitar danau dibeli oleh rumah-rumah makan di sekitar Danau Tondano.
Dari perwira itu sendiri?
Maka yang saya telepon adalah Menlu, yang saya telepon adalah duta besar.
Masih bisa lah playoff ambil nih.
So then there was an open day, actually like in January last year, aku coba-coba kayak, oke lah, aku daftar aja gitu ya, daftar aja.
Karya-karya yang dapat digemari pecinta musik Indonesia.
Dan juga pengamat politik dari Universitas Paramadina Mas Khairul Umam.
Dan ini juga lagi-lagi pada saat 2019.
Waktu awal memutuskan untuk mondok di Pondok Tetirah ini gimana sih, Mas?
Sejak hari pertama saya datang ke sini pun air bersih di lokasi ini sulit untuk ditemukan.
Belum lagi belut saus Inggrisnya. Legit belut ditambah manis gurih saus Inggris, aromanya meledak.
Yang bisa memberikan peringatan dini bagi masyarakat atas aktivitas vulkanis Gunung Semeru.
Teknologi digital diperlukan salah satunya untuk menyelamatkan jiwa.
Ya, itu adalah bertindak mewakili Tuhan.
Ini yang ingin kami sampaikan karena KPK juga sudah berulang kali bagaimana membangun upaya-upaya pembangunan karakter anti korupsi, budaya anti korupsi.
Fasenya itu kan levelnya itu.
Ya udah lebih baik gitu kan, tapi realistis kan.
Untuk generasi kita, anak cucu kita maupun dunia pendidikan yang menginginkan itu dimanfaatkan dalam ilmu pengetahuan, mungkin ada pengobatan atau apa, insya Allah di situ ada.
Pada umumnya dikarenakan intimidasi.
Supaya lebih paham, saya pilih ikut kelas online-nya.
Affiliate itu kita bikin konten, kontennya tuh berisi produk brand.
Kalau kita apa ya, secara di atas kertas pun kita nggak bisa menganggap remeh Borneo sama Hawks ya.
Ada juga ya yang disiksa dan sebagainya, itu mereka memang.
Yang penting memang terjadi itu momen liburan tersebut.
Dan layanan dukungan migran seperti Ames Australia.
Kalau kita lihat sosial media dari CNN Indonesia.
Dengan pihak-pihak lain itu terlihat. Cobalah bayangkan, dikatakan bahwa semua ini seperti satu.
Memang kelebihan Thailand itu saat ini saya pikir karena pemainnya sebagian besar sudah punya pengalaman main di final.
Artinya orang sini itu bukan orang Indonesia loh ya.
Vitamin D, kalsium, dan fosfor, bermanfaat untuk tulang. Belut juga terkenal baik untuk kesehatan.
Melihat Lengger Lanang ini ada sampai sekarang, tumbuh dan berkembang.
hama penyakitnya itu lebih besar daripada nanam padi.
Banyak ibadah, sholat, bersedekah dan sebagainya.
Buat penyedap rasa, pengusir kayak ada hujan gede gitu kalau di kampung, dia dilempar gitu buat pengusir makhluk halus katanya.
Selain LPMP DKI Jakarta, pemerintah sebelumnya juga telah memfungsikan Rusun Nagrak Cilincing, Jakarta Utara sebagai lokasi karantina terpusat tambahan.
Juga kepada orang-orang yang ingin tahu budaya satu sama lain.
Terutama dari sisi kehilangan anaknya, kemudian juga dari sisi ketakutannya.
Dakia harus memastikan beras yang akan digunakan selalu baru.
Selebihnya, pengunjung juga bisa menambahkan fasilitas pijat tradisional.
Aspek pelayanan dari pemerintahan itu sendiri.
Ada luka dan seterusnya. Jadi kita
Dulo juga mengaku tidak bisa menolak karena perintah Aki Banyu disampaikan melalui ponsel.
Kalau misalnya ada masyarakat yang pergi ke luar negeri.
Di dalam nih, suasananya gimana? Kayak pelabuhan nggak? Iya, kayak mall ya. Kayak mall. Karena itu kita jangan lupa.
Suyadi bekerja di kebun mulai jam 7 pagi hingga 4 sore.
Unit mobil dan 17 kendaraan berbahan bakar solar.
Lebih bersih, terus sama namanya lebih.
Belum 3 sampai 6 menit misalnya.
Tangkainya juga tak luput diperkuat dengan tali rafia.
Jadi gini, pemerintah kan kita yang namanya sudah.
Ora, gak usah takut.
Namun, lambat laun ketika pesanan produk olahan aloe vera bertambah, Alan yang ketika itu hanya dibantu ibu, ayah, dan kakaknya mulai kewalahan.
Dari tertarik itu ya kalau buat saya gitu, wah, ini nih ada motivasi ini buat ini, saya harus bisa gitu.
Pidato politik Megawati disampaikan pada peringatan HUT ke-51 PDI Perjuangan yang pertama kalinya tak dihadiri oleh Presiden Jokowi.
Kalau mau direct buyer dia harus ikut trade show.
Adalah keputusan yang tepat.
Maggie, dapat saya informasikan bahwa memang dari Pemprov DKI Jakarta lewat Dukcapil sendiri.
Ada satu proses penyidikan komprehensif tadi dan itu pembelajaran.
Terlibat ataupun terafiliasi dengan jaringan Jemaah Ansaruddaullah begitu ya, atau JAD.
Khususnya pemerintah kota Surabaya.
Jadi kita butuh bantuan gak nih atau cukup berdua aja beresin ini semua?
Sehingga ini yang membuat beberapa hal menjadi cuacanya sangat terik sekali ya.
Konsumen tinggal memilih kebutuhan komputer yang diinginkan.
Nah, ini banyak ke arah keluarga.
Karena kan kita tahu kalau badan jalannya sering digunakan untuk
Sungguh tidak adil pemerintah ini.
Apa uang lancar lah ya?
Saya memutuskan makan malam di sebuah rumah makan legendaris di Jalan Cipaganti bernama Dapur Dahapati.
Dan acara Ramadan Pavilion ini sendiri juga ditujukan untuk para remaja yang ada di kota Hamburg ya.
Oke, tapi gampang gampang didapat?
Masalah umur itu belum tentu.
Jonathan sukses keluar sebagai juara All England untuk pertama kalinya.
Bagaimana komitmen dan apa program
IPW menilai ada penanganan kepolisian ini sudah transparan atau justru sebaliknya nih Pak Sugeng?
Istilahnya itu kita bisa menjadi pilot.
Lalu memang apakah penyakit ini disebut cukup berbahaya, dok?
Tapi udah ada. Emang sengaja dibagi-bagi gitu?
Nah, kalau cara melipat metode Marie Kondo itu caranya sudah dibuka seperti ini.
Jadi kita memang berharap banyak gencatan senjata ini.
Ya, sudah mulai berkurang vegetasinya karena pemukiman yang ada.
Kita mengenal seorang Gary Jacobs itu adalah
Nah, itu kemudian dijadikan sebagai sebuah bendera bagi seluruh kelompok ISIS di seluruh dunia.
Kira-kira begitulah gambaran kehidupan masyarakat modern ketika hidup di dunia virtual ataupun virtual reality.

Kalau kita buktikan di pengujian in vitro di laboratorium.
Juru masak, dokter kayak gini juga bisa.
Di saat ini tidak ada satu institusi pun.
Selain mendapatkan bantuan dari tim dokter, Arya juga mendapatkan bantuan dari binaragawan Ade Rai untuk mengubah pola makan dan olahraga.
Karena di dalamnya itu sudah ada campuran cabenya.
Terus kondisi kucing yang tidak mau makan itu juga kita pisah.
Bagaimanapun kita diakui oleh dunia.
Jadi cukup banyak untuk New South Wales.
Sementara di Provinsi Jawa Tengah, misalnya ditemukan di Kabupaten Semarang.
Kita melihat bahwa anggaran subsidi itu akan menuju 698 triliun.
Dan sebagian besar Jawa, Bali, Nusa Tenggara ya.
Saya akan mendatangi rumahnya untuk bertemu sekaligus berbincang dengan orang tuanya.
Jumlah ini digunakan untuk melayani jutaan masyarakat Jabodetabek.
Turunan-turunannya tentu saja bisa banyak ya, Bram.
Kemudian nyeri-nyeri otot, ya meriang-meriang seperti itu.
Baik itu hak angket dan juga.
Sebelum Anda bisa kemudian.
Sampai 5 kali satu bulan kami jalankan. Oh, bisa 5 kali satu bulan. Iya. Tergantung.
Tapi kalau Pak Prabowo versus.
Kalau ini tuh ya memerlukan modal juga.
Laurencia Gata, Endra Rizaldi, Jakarta.
Terus makin lama, minggu kedua makin banyak yang pesen.
Empat daerah itu meliputi Kabupaten Tasikmalaya, Kabupaten Majalengka, Kabupaten Subang, dan Kabupaten Garut.
Untuk menemukan kita dengan buyer-buyer gitu yang tepat.
Nah, orang-orang ini, 6 atau 7 orang yang dikatakan dalam rumah ini,
Bermasalah bukan bermasalah tentang dosanya.
Salah satunya onde-onde bolim Empunala, menjadi kuliner legenda khas Mojokerto.
Satu buah jam tangan kayu ini dijual dengan harga 600.
Warga lokal seperti Corak Koboan, Kajar Kuning, dan lain-lainnya.
Jangan sampai pemudik atau calon pemudik yang hendak melakukan penerbangan di bandara mana pun tertinggal pesawat, Mevri.
Kemudian yang kedua adalah aktivitas selama di kota atau tempat yang mau kita lakukan.
Kalau misalnya saya berkaca dari beberapa kejadian bencana alam seperti gempa bumi dan tsunami di Palu beberapa waktu lalu.
Perdana Menteri mengatakan warga Australia akan datang ke tempat pemungutan suara.
Memang pada prinsipnya mempermasalahkan dua hal utama kalau saya baca.
Tidak dehidrasi, bisa ditangani di rumah.
Tentunya mereka harus melakukan pindah memilih.
Bisa kedua-duanya. Tapi saya yakin ini ada yang mensupport.
Karena tidak tergempur oleh zaman.
Dengan total keuntungan mencapai 7 miliar rupiah.
Akhirnya dari awal satu dua orang.
Prof. Rhenald lagi diwawancara.
Kita juga mendapat wawancara wawancara yang.
Sebenarnya awalnya ya Anies terutama ya.
Ini menurut Mas Adi apa? Sindiran kepada Presiden Jokowi atau gimana?
Mana sih sebetulnya yang Anda butuhkan?
Bersantai sambil menikmati hamparan.
Ya tapi kalau negeri emang ini ya, kalau di angkatan kita mungkin ya jalur prestasi doang ya.
Jadi posisi saya sekarang ini ada berada di pos pemantauan Gunung Marapi di belakang Balok, Kota Bukit Tinggi.
Kita bisa tampil di event itu.
Tapi ya both seru sih ya dua-duanya. Iya.
Nah, karena tadi sudah disinggung, jadi saya mau ingin menanyakan.
Everything from the great whales that have baleen for straining them out of the water.
Tapi ngomongin Sri Kandi belum ada kabar ya?
Mungkin saya menduga bahwa ada anggota Polri.
Jadi memang tabrak lari, memang orang menemukannya dengan kondisi udah parah.
Nah, kenapa terjadi penurunan? Ini merupakan hal yang bisa kita telisik terkait dengan negara-negara pemasok gula.
Apakah terbuka juga misalkan?
Comeback season lah. Soalnya kemarin kita ada kesibukan masing-masing ya, Cen.
Dari laman Healthline, ada sejumlah tips saat memilih sepatu lari.
Selanjutnya saya mau sampaikan, penetapan tersangka ini.
Kepada Dewan Perwakilan Rakyat.
Termasuk yang paling ditunggu adalah pertemuan Ibu Mega dengan Pak Prabowo.
Makanya langsung mutusin ya di sma udah stop deh.
Dan rentan mati ketika pengiriman.
Jadi ketersediaan bangku kuliah terutama di PTN itu kan lebih kecil dari animonya kan.
Dari tersangka adik Indra Kenz, polisi menyita barang bukti rumah di Deli Serdang.
Harga emas break di atas 2000 US.
Ya, kalau yang masih hijau.
Suhu udara di sini dingin sekali ya.
Tapi bahkan dari evakuasi yang tidak tepat itu sudah bisa menyebabkan potensi komplikasi.
Km dengan kedalaman mencapai 13,5 meter.
Karena dia memproklamirkan, mempersepsikan negara paling kuat, paling hebat.
Tapi mungkin yang jadi pertanyaan lebih sifatnya psikologis atau personal gitu ya.
Dari Desa Karanglo, Kecamatan Polanharjo, Klaten, Jawa Tengah.
Sekitar tahun 1980-an itu pernah terjadi.
Kalau episode apa segmen baru gitu tuh kayak gimana gitu, Bo ya.
Yaudah kali ini kita kedatangan cewek lagi nih, Chen.
Namun demikian memang yang kita harus waspadai adalah.
Apakah ada perbedaan antara gaya teror mungkin JAD atau yang berafiliasi dengan ISIS?
Dengan subtema kesejahteraan sosial dan inklusi.
Oleh banyak orang di Indonesia dan sekitarnya.
Dan memiliki kemampuan keseimbangan tubuh yang buruk.
Saya pengen merayakan 25 tahun saya bekerja.
Kenyataannya saat ini investor lebih selektif, dipilih-pilih untuk melakukan investasi ke startup yang mana saja. Kenapa? Ya.
Nah, ada satu hal lagi, Yuda, yang positif sebenarnya.
Tidak hanya itu, dalam sekali penugasan.
Barangkali pembentukan Satgas ini juga.
Atau sejarah MK yang mempersoalkan sisi bukan hanya kuantitatifnya tapi kualitatif ya.
Atau menjadi brand ambasador.
Dengan mungkin FGD dan lain sebagainya.
Sedangkan kami juga mendapatkan update dari Rumah Sakit Indonesia, setidaknya 180 korban jiwa yang meninggal.
Ada makanan yang dapat dipanaskan hingga dua kali setelah proses pemasakan.
Abah Lala kemudian menceritakan kisah di balik pembuatan lagu Ojo Dibandingke.
Tanpa api, lalu digoreng di minyak panas dengan api besar.
seperti kedai ketan ini yang sudah ada sejak tahun seribu sembilan ratus enam puluh tujuh
Mengimpor KRL bekas dari Jepang ini juga berpengaruh terhadap kondisi urgensi.
Tetapi nanti ke depan akan dibuka opsi pengadaan vaksin mandiri.
Laptop juga biasanya bergaransi resmi.
Gaya hidupnya tampak menyenangkan dan bikin iri.
Karena ini banyak debu, jadi kan gelap gitu ya.
Tetapi ternyata tidak semua bisa menggunakan digital yang tersedia.
Dan segala macam informasinya gimana, Ibu?
Dalam lapor gub umpama pada saat itu.
Langsung aja kita tuang kuahnya.
Jadi yang paling gampang gini.
Ingin mendirikan perusahaan rintisan atau startup gitu.
Pada awal tahun 2023, Direktorat Tindak Pidana Siber Bareskrim Polri menemukan kasus penipuan kepada sekitar 500 korban.
Kalau oh ini ternyata memang sesuatu yang harus diurus.
Tadi Bu Dian menegaskan bagaimana kemudian itu menjadi kewenangan dari Dukcapil.
Sukanya wanita untuk ikut hiburan-hiburan gitu.
Mestinya udah 8 tahun, 10 tahun dan seterusnya itu sudah.
Sejak tahun 2004, Pak Daus hidup di Kampung Muka.
Oke. Siapkan seperti situ.
Padahal sudah ada larangan bahwa 5 hari sebelum Lebaran, truk tidak diperbolehkan melintas. Kapolda Sumatera Selatan mengatakan,
Tapi lebih melihat kebermanfaatan dirinya kepada masyarakat.
Polusi udara sudah bertahun-tahun dialami Jakarta dan sekitarnya.
Indonesia memiliki talenta-talenta kreatif dan inovatif di industri fashion muslim yang berkembang ke modest fashion.
Itu langsung mengkritik sekaligus menyindir ya Pak Jokowi yang dianggap merestui ya majunya Mas Gibran sebagai cawapres Pak Prabowo.
Krill Antartika sangat penting untuk menjaga kesehatan planet kita.
Ini yang sekali lagi menunjukkan.
Untuk mencoblos saat pemilihan kepala daerah nanti, Maggie.
Bagi Mahpus, momen Ramadan 1444 Hijriah menjadi berkah yang sangat disyukurinya.
Budian, tadi salah satu saran yang kemudian disampaikan oleh Prof. Cecep adalah bagaimana kalau sistem PPDB ini terbuka kepada publik begitu.
Ternyata peneliti menemukan bahwa dia bisa memblok replikasi virus denggi.
Ya, setiap lengger di Banyumas memiliki nama perempuan sebagai nama panggung, termasuk Agus.
Maka kemudian hal itu bukan hanya ditunjukkan dalam konteks bukan sekedar ya atau simbol memberikan dukungan karena memang tidak pernah memberikan dukungan secara terbuka.
Walaupun banyak buku yang rusak itu.
Politik gitu ya untuk kepentingan pribadi dan keluarga, itu kalau mau disimplifikasi.
Saya melihat yang akan bertarung.
Kemudian kalau masih terjadi gangguan, gangguan itu berpotensi kepada gangguan terhadap kelancaran perjalanan kereta.
Mempunyai tujuan untuk mengatasi krisis yang terjadi.
Bang Yos tadi Mas.
Jadi murni dia untuk kamuflase saja sebenarnya.
Masalah transportasi juga muncul.
Jadi ini harus ada bantuan dari orang sekitar juga untuk mengingatkan gitu ya.
Saya kemudian dikenalkan pada alat yang digunakan.
Sama-sama kita berjuang untuk dengan secepat-cepatnya.
Km. Jadi yang baru saja terjadi pada posisi di sekitar Sukabumi Cianjur, di sekitar wilayah.
Pupuk kimia dapat membawa dampak yang buruk terhadap tanah, ekosistem pertanian, hingga kesehatan petani sendiri.
Apa yang perlu dilakukan, bla bla bla kayak.
Menggunakan senjata fosfor putih.
Karena ini kan produk kayu, termasuk produk unik.
Kalau barangkali, oh saya suka mau model-model yang batik-batik gitu mungkin ya contohnya.
Sebenarnya sekarang kan dampaknya ke Indonesia akan seperti apa nih?
Tidak ikut atau mungkin tidak mengetahui terjadi suatu pembunuhan.
Secara berurutan ya. Silakan Mas Bambang.
Ini cocok banget buat sarapan, karena memang kan menu-menunya adalah roti.
Secara garis besar ya, secara objektif saya menilai jawaban-jawaban Pak Anies baik, bagus, relevan.
Di mana informasi pun terasa datangnya lebih cepat.
Harus bisa dilakukan oleh aparat intelijen Perancis.
Seolah olah para elit elit Polri saja yang kemudian ada masuk ke Satgasus.
Istri mantan Kadiv Propam Polri Ferdy Sambo, yaitu Putri Candrawathi,
Kalau dicukurnya dia setahun sekali.
Betul, kalau misalnya Pendekar Tanpa Kepala itu mungkin almarhum ayah yang pernah ngelihat.
Karena ini mengingat kejadiannya sudah berulang ini, Prof.
Ini mungkin salah satu gang di antara di Kampung Muka ini yang saya bisa bilang.
Panen raya tahun ini banyak penggemar durian yang datang dari berbagai kota besar di Indonesia dan bahkan mancanegara.
Setelah itu tuh pas udah ditelepon dan disuruh untuk karantina di rumah.
Nah, kalau dibandingkan dengan sistem budidaya ikan yang konvensional yang biasa, itu keuntungannya apa ketika menggunakan bioflocs ini, Pak?
Iya, betul sekali, Yuda.
Ini kan jelas kode keras ya ditujukan kepada.
Itu sudah jadi pilihan loh kami itu PKBM itu gitu loh.
Bila di Jepang biasanya onsen digunakan beramai-ramai.
Bisnis parkir ilegal di Jakarta sangatlah besar.
Perang topat hanya dilakukan sore.
Menteri-menteri yang berkaitan dengan terstruktur ya mereka ke bawah ya.
Kacang shanghai atau yang biasa disebut dengan kacang atom.
Akan dapat lebih menikmatinya.
Alhamdulillah lah kita sini punya tinggal di kota yang emang ada. Ya.
Untuk memulainya di sana perlu yang namanya ASN pindah.
Iya, papaku basket dari kecil.
Pada tanggal 14 Oktober mendatang, Australia juga akan.
Beliau bisa muncul menjadi
Tentang pencegahan dan penanggulangan tindak kekerasan di satuan pendidikan di bawah Kemendikbud. Nah, sekarang.
Tadi sudah singgung Pak Ridwan ya.
Dan berpotensi sebagai sumber protein untuk menjadi keberlanjutan pangan.
Sebenarnya populasi nyamuknya itu tidak berfluktuasi.
Nah, yang tidak bersedia atau dalam status merah itu.
Akhirnya kita bisa mengulang sejarah 30 tahun lalu yang
Peluang untuk mendirikan usaha security, pendengar, menurut Shadi tadi tidak atau belum banyak dijamah oleh orang Indonesia. Mungkin juga bisa jadi salah satu bidang yang ingin Anda terjuni.
Tanpa ada misalnya langkah-langkah berpikir 1000 kali untuk ribut itu misalnya ya, bertengkar.
Padahal orang dengan gangguan jiwa bisa dipulihkan.
Jadi saya setuju tadi.
Pengamatan ini terkoneksi juga dari data seismograf PVMBG.
Ini kan kalau saya katakan sampah, tumpukan sampah ini, itu yang menjadi pondasi dari rumah-rumah warga di sini Pak semua.
Apakah dimungkinkan untuk kembali dulu melakukan uji coba operasi dengan mengangkut penumpang secara terbatas dilakukan secara intensif.
Pernyataan Pak Prabowo sendiri pada Selasa malam mengatakan bahwasanya siap perkuat koalisi.
Kemarin itu semestinya itulah yang kurang dari Presiden Jokowi.
In terms of the definition of personal information.
Dan pemain asing seperti yang SM dan PJ ambil itu juga pun udah.
Tapi begitu lebih gilanya pada waktu saya masuk kuliah.
Tinggal bagaimana merumuskan dan tentunya kami harus hati-hati ya.
Ketika banyak wisatawan ramai ke sini juga safety.
Mungkin Anda yang urgent ataupun butuh bengkel malam-malam ini bisa datang di sini nih ya untuk ngecek kendaraan ataupun melakukan perbaikan menjelang mudik nanti.
Saat hendak memanen, aliran air disurutkan dengan menggunakan mesin pompa air.
Itu tadi bahwa ini persoalan logistik.
Selamat jalan, Bob Tutupoly.
Kita lihat upaya untuk mengirim bantuan kemanusiaan ke Palestina terus berjalan.
Ada sekitar 18 food court ya yang menyediakan makanan.
Kehidupan di kapal selam ini jauh dari bayangan kita.
Baik, kalau Mbak Saskia apa kira-kira?
Dan tergolong pangan olahan saji atau produk makanan yang peredarannya bisa disimpan di suhu beku minimal minus 18 derajat Celcius.
Kairo dan juga Kemenlu Indonesia bahwa mereka menyarankan untuk mengevakuasi.
Dulu waktu saya sempat kuliah.
Pemandangan yang lumayan bagus lah.
Ya, terakhir sebelum saya tutup, akan pulang kampung ke Indonesia atau gimana, Mas?
Baju yang showing less skin ya Bu ya.
Bahwa apa namanya, karena dengan jumlah populasi 280 juta ya.
Gitu kan. Nah, itu kan nggak mungkin bisa disampaikan oleh aparat intelijen, oleh
Dan untuk harganya berkisar Rp10.000 hingga Rp500.000 tergantung tingkat kesulitan dan waktu pengerjaan.
Saya mengumpulkan tanah halus di ketinggian 30 meter.
Walaupun ada sejumlah tantangan. Tadi juga Presiden Eri Joko Widodo menyatakan tantangan yang menjadi hambatan proses evakuasi di antaranya adalah cuaca.
Oke, Mas Ubed, ini juga menarik begitu.
Atau mungkin yang memang sudah lama dipakai.
Sekarang dengan teknologi sering video call juga.
Tak ingin tersesat, saya pun ditemani Pak Lurah menyusuri jalanan kampung yang dibelah kali kecil.
Ya, masih belum. Sementara ini keluarga menunggu sejak kemarin sudah memenuhi.
Ambisi sebagai unicorn, decacorn.
Bundaran-bundaran onde-ondenya terus menggelinding hampir satu abad.
Kalau Mas Afdal, sudah betahkah di Melbourne?
Saya sangat menghargai tim kita, TV com juga itu terus.
Layak atau tidak tentu harus dicek ulang sekali lagi.
Nggak setiap bulan dia itu terus naik.
Jadi saya rasa untuk supaya teman-teman.
Status Firly sebagai tersangka dianggap sah sebab penetapan tersangka dilakukan sesuai dengan prosedur yang telah berlaku.
Telah berhasil menjalankan proses demokrasi.
Tes P3K ataupun PNS.
Ada undang Indonesia juga menandatangani konvensi anti penyiksaan.
Baik, Pak Muta Ali, di sini saya melihat ada sebuah anomali begitu ya.
Terjadi perundungan, kekerasan seksual.
Kalau saya panggil Pak Pir itu, aduh, rasanya kok jadi tua begitu, padahal masih muda sekali.
Pendekatan yang saya lakukan dulu itu gini.
Pandemi membuat orang lebih banyak mencari komputer pribadi yang sesuai dengan jenis pekerjaannya.
Almarhum itu sudah meninggal dunia.
Tidak hanya pada saat Ramadan dan Lebaran.
Yaudah akhirnya besok besok sering sering ke lapangan itu karena di lapangan itu ada kakek kakek gitu lah yang ngasih ngasih ilmu.
Di pinggir-pinggir jalan biasa begitu.
Sayur semanggi itu beda dari sayur-sayur pada umumnya.
Ya, kalau kita membaca secara umum sebenarnya Rifana,
Mulai dari lagu, irama musik, hingga kostumnya pun dikreasikan.
Sehingga dari waktu ke waktu kita memonitor.
Bisa lebih dari season yang sebelumnya.
Hingga tempat tinggal yang dinilai layak oleh banyak keluarga di dalamnya.
Untuk menggunakan bahasa yang sama dengan yang muncul dalam iklan pekerjaan.
Dunk over dari Tivan umpamanya gitu kan.
Memang ini persoalan yang tidak mudah.
Pemagang pisangnya saja langsung didatangkan dari Italia loh.
Dalam video yang diunggah di Instagramnya,
So that's another finding of the study that we have done actually. It's quite
Seharusnya yang jualan barang ilegal ini takut.
Tadi disebutkan juga salah satunya kartu sembako seperti itu.
Mungkin dokter bisa menjelaskan kondisi paru-paru para perokok gitu.
Melihatnya itu dia kecil.
Terutama di sejumlah daerah Indonesia, apakah memang terjadi kenaikan yang cukup signifikan, dok?
Yang berbasis keluarga ini sebenarnya sudah mulai sejak tahun 2007.
Tata kelolanya menjadi persoalan juga.
Menarik nih ada teknik sendirinya berarti bu ya.
Dan yang paling penting tentunya harapannya sama.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Itu semua dilakukan tanpa prokes.
Termasuk juga debu-debu tadi akan turun ke bawah.
Ya, tentunya dunia usaha melihat ya dan mengharapkan kemarin kita lihat pelaksananya pemilu tahun 2024 ini dapat berjalan dengan jujur, adil, dan tentunya juga damai.
Jangan-jangan nih makanannya gimana? Pernah dipantau nggak untuk anak-anak ini?
Oleh karena itu tentu upaya penindakan yang KPK lakukan ini harapannya.
Dari bangunan itu menarik.
Membutuhkan waktu ribuan bahkan jutaan tahun untuk dapat menyelesaikan soal yang sama.
Yang punya aspek sentimental.
Jangan lupa untuk menambahkan toge, fish cake, udang, kerang, dan daun kesum.
Jadi itu juga bisa dilihat dari situ untuk melihat informasi tentang apa ini.
Jika dibandingkan dengan hanya menaruh uang.
Tapi kayak kayak dengerin dari YouTube aja ya mending. Iya.
Kita mau konser dan kita akan buka penjualan tiketnya hari ini gitu kan.
Bisnis rumahan yang berawal hanya dari hobi memasak.
Ada satu apa ya? Ada.
Maka kan obligasi jadi relatif lebih mahal.
Meletakkan batu fondasi lah supaya
Yaitu demam mendadak tinggi antara 38,3 hingga 39 derajat Celcius.
Itu menurut saya tidak perlu lagi dilihat ya.
Atau negara-negara seperti Jepang, China, dan South Korea ya.
Saya kira punya kemampuan ya untuk membangun komunikasi itu sejauh ini yang kita saksikan ya.
Yang juga berdampak pada anak-anak.
Ini adalah sebuah pertanyaan sederhana namun sulit dijawab.
Ini ada berapa banyak Pak yang terdata dan mungkin dari KBRI sudah mengetahui kondisi mereka, Pak?
Bahkan beberapa snack tidak memiliki kandungan protein sama sekali.
Terus kalau yang nggak ngedukung gitu.
Yang penting ya kalau kita mau buka usaha.
Saya jadi color komentator, ini perlu dilakukan.
Saya harus menunggu ombak datang.
Dan terbukti menghadapi tim sekelas Vietnam pun mereka bisa bermain dengan tenang ya.
Untuk memperbaiki jalan atau akses menuju Dusun Butuh ini.
Zulkifli menjelaskan sektor elektronik menjadi unggulan yang masuk prioritas Making Indonesia 4.
Oke, apa yang spesial dari sate lilit ini, Chef?
Seorang tokoh yang telah memproklamirkan kemerdekaan bangsa Indonesia.
Sampai sebegitunya kami melakukan sosialisasi.
Selepas berwisata, para wisatawan juga kerap mencari kuliner khas untuk oleh-oleh.
Yang berusia 5 tahun sebagai contohnya.
Mau seminggu maksudnya menanjak sedikit-sedikit gitu.
Tapi ya gue harap ada itulah, ada cukup sengit lah di divisi merah ini.
Sekarang isu primordial itu berganti.
Kalau dari pola makan sih kan bisa.
Jajan pasar. Perut sudah kenyang, kita coba membuat sajian khas Bali ini yuk.
Impor paling cepat membutuhkan waktu hanya 6 bulan.
Dan kemudian juga ada oknum-oknum lain yang bermain di PPDB.
Mengatakan kepada SBS News bahwa penggunaan PFAS dalam produk di pasar Australia akan sangat terbatas.
Senaka Radadera adalah asosiat profesor di bidang ilmu pangan di Universitas Melbourne.
Yang ada di sini seperti apa sebenarnya kenaikan harga ini.
Nah, di satu sisi di tempat yang mereka bekerja selama ini ya.
Yang visumnya ini tidak diberikan ya.
Ketika nanti tidak boleh lagi untuk bekerja.
Di mana untuk usia seusia mereka, teman-teman mereka, sepantaran mereka.
Dan tentu saja kami mempunyai ekspektasi mereka akan mendedikasi misalnya.
Itu sampai istri harus cuti ya untuk merawat anak sakit.
Musim depannya baru dia ada, waduh gede banget.
Indonesia ini sampai hari ini nggak pernah punya perencanaan.
Kemampuan mengeluarkan nafasnya itu membaik, itu menandakan bahwa tidak ada sumbatan saluran nafas.
Karena menurut catatan kami, mereka nggak saja menyerang polsek, ya kan?
Penanganan seperti apa yang kemudian harus dilakukan terhadap korban yang pertama?
Ya, penggunaan tabir surya adalah salah satu proteksi penting bagi kesehatan kulit harian.
100% ya dengan yang disampaikan Bang Yos tadi ya.
Akan melakukan misi bersama ke Brussels untuk menyampaikan semua data-data.
Dan bahkan proses menghadapi atau nanti setelahnya ya.
Sedangkan untuk yang isotermal kan hanya kurang dari 7 hari.
Patokannya itu ditandakan dengan yang namanya clipping point.
Dari kecil sekolah di swasta gitu ya. Kalau masuk kuliahan kalau nggak swasta lagi agak aneh.
Terakhir nih, Bang Dio, yang lo lihat dengan kasus ini apa yang jadi pelajaran buat Indonesia?
Tapi untuk ngajarin orang agak susah.
Pemilik Groovy Pet Center yang telah berdiri sejak tahun 1990 silam.
Berarti itu adalah desainernya yang akan bergabung dengan kegiatan PayPal.

Enggak, maksud saya Pak Prabowo itu belum.
Lokasinya sebelah barat daya dari kota Surabaya.
Salah satu tempat yang ditujunya adalah kawasan Danau Tondano dan kawasan Taman Nasional Bunaken di Sulawesi Utara.
Dari target yang mereka lakukan, yaitu kantor polisi.
Mbak, ini yang menarik adalah data dari OJK dia Mbak mengenai rekening fintech.
Alah, kamu kurang bersyukur aja itu.
Tidak boleh menyertakan anggota TNI dan seterusnya dan seterusnya.
Terbatasnya tanah datar membuat warga membangun rumah berjajar dari bawah ke atas dengan kemiringan yang beragam.
Ini gamesnya namanya setuju nggak atau nggak setuju.
Nah, maka memang melalui kasus ini.
Untuk bagian atau pihak data dan informasi di KPU.
Perpustakaan ini diluncurkan pada 7 Juli lalu.
Lalu kemudian faktor eksternal tadi yang mungkin menjadi motif tambahan itu misalnya.
Sebuah pulau muncul ke permukaan laut.
Paling tidak enforcement ini meskipun tidak sampai di pengadilan.
APBN harus terus kita jaga.
Jadi kalau begitu kan persoalan di komunikasi kan.
Cukup. Selera aja sih.
Ketenaran nasi Padang sebagai hidangan favorit sudah menembus batas-batas negara.
Pelajarannya lebih terbantu gitu dengan adanya TBM di sini.
Para peternak sapi atau penjual sapi harus membuat hewannya tampak menarik dan sehat.
Tadi kita udah dengerin cerita yang panjang ya, Bu.
Saya banyak setuju dengan jawaban tersebut.
Wow, cuacanya akhir-akhir ini mantep banget panasnya saya.
Dengan segala kekurangan Anies Muhaimin udah kita bedah tuh Bang.
Makanya kita jadi pasar sepak bola Eropa untuk sisi penggemar sepak bola.
Kecil segini paling besarnya. Oh gitu ya.
Sama temen yang lebih baik lagi.
Protein bisa didapat dari hewani dan nabati ya.
Harus ya gitu kan. Oke. Iya.
Belum dapat menjamin keselamatan jemaah haji di Tanah Suci.
Bagaimana mereka mulai terradikalisasi.

Dan jangan lupa, Indonesia ini adalah sebuah negara besar.
Kenapa kepikiran buat bikin grup ini ya? Ya.
Apakah itu artinya kereta api yang lain sarananya memang juga masih dalam tahap pemeriksaan dan pengecekan misalnya.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh Penry Buckley untuk SBS News.
Bukan saya sendiri yang melalui ini.
Agak aneh Anda melihat poin ini.
Ya, rapat di Singapura, di Beijing, di Amerika itu kan.
Jadinya aku pindah klub ke Tanago yang sekarang.
Ini jadi banyak barang yang bisa rasakan di sini.
Referendum, atau proses politik lainnya.
Sikap sikapnya mengalah ketika kekuasaannya diambil alih paksa oleh Presiden Soeharto.
Tidak diingin dengan oleh siapa pun.
Atau bagian yang dikatakan mendukung Israel.
Begitu janji-janji kepada masyarakat yang mohon maaf memiliki literasi politik yang kurang begitu baik.
Yalah sampai 75 persenan lah gitu.
Ingin memberi pengalaman itu.
Durasi yang dibutuhkan penjahit dalam mengerjakan pesanan pun berbeda-beda.
Is the one in the Sydney Opera House.
Profesor Suyanto memprediksi bahwa kelanjutan pengembangan teknologi VR maupun AR seperti Metaverse akan kembali melejit setelah perkembangan jaringan internet sudah mencapai kecepatan.
Udah ada arahan dari Bapak Presiden untuk tidak memakai masker di tempat terbuka gitu ya.
Nah, kalau tadi berdasarkan informasi yang kami dapatkan.
Apa yang mereka butuhkan gitu.
Bekerja selama 8 bulan ini.
Permisi. Dengan Arya ya?
Tidak hanya warga yang geram, Presiden Republik Indonesia pun turut menyindir tindakan ibu tersebut.
Nggak ada dipanggil tuh pemain Kalimantan Timur tuh.
Itu ternyata juga hanya membutuhkan.
Berkeselamatan. Ini saya baru melihat dari sisi keretanya ya Mbak ya, belum melihat dari sisi
Diperlukan lebih banyak lagi banyak bukti.
Tengah hari misalkan dari jam 8 sampai jam 12 udah pulang.
Dan Sintayong menurut saya orang yang tepat untuk itu.
Serem juga. Tapi dia kayak nggak ada takut-takutnya. Ngerokok terus. Umur sudah segitu, ngerokok terus, buset ngeliatnya juga.
Peserta itu bisa mendaftar pakai skema nilai menggunakan nilai UTBK.
Dan juga memang dari kedinasan kami ditentukan ada TR khusus untuk menggunakan masker ketika bertugas di lapangan dengan kondisi yang memang cuaca juga panas.
Selain tadi membentuk tim verifikasi faktual yang dibentuk oleh Wali Kota Bogor.
Kemudian pesan yang bisa disampaikan Ibu Juli?
Ya, kalau menurut pendapat saya seperti yang saya sampaikan tadi, seharusnya masa uji coba operasi.
Dengan membuka sejumlah gerai yang saat ini masih tutup.
Sebuah metode pemotong jaringan yang umumnya digunakan sebagai alat pada operasi besar.
Jadi hipertensi sendiri itu bisa menjadi penyebab.
Membantu rekan-rekan kita di Banyuasin.
Ada, kalau pengen langsung diangkat bisa dari cuaca buruk tuh bisa.
Itu secara terminologi dari Badan Meteorologi Dunia.
Pertanyaan untuk calon presiden nomor urut 1.
Sekitar 5 gram garam per orang per hari.
Berarti ini acaranya beragam ya?
Padahal semua kartu ini sudah menggunakan chip di bagian depannya.
Nah, ini teksturnya mirip tepung tapioka ya dari singkong.
Karena mengeluarkan dana pribadi 2,7 miliar rupiah untuk membersihkan sungai.
Karena ekspansi ini kan membutuhkan tambahan stok.
Vietnam sudah pernah ketemu sama kita.
Dampaknya kalau terlalu banyak tentu akan menyebabkan penumpukan nomor satu di jaringan lemak.
Apakah ini artinya setelah tanggal 23 Maret ini seluruh atlet akan kembali lagi
Ya sangat apa ya, surprise aja karena kita bisa ada di sana.
Fashion intelligence yang saya tanyakan di sana gitu loh.
Awalnya, warung kopi yang buka pada 2015 ini dibuka karena pemilik warkop selalu memanggil teman-temannya ke rumah untuk makan bersama.
Kesuksesan si kacang atomnya tuh ditentukan juga.
Menurut Kementerian Kesehatan, obesitas merupakan kondisi yang ditandai dengan
Tapi ini kayaknya selain YouTube juga ini.
Kita arahkan ke arah yang lebih besar skupnya, Ibu.
Pak Toto, kalau Anda melihat seperti apa dengan fenomena ini?
Kedua menu ini mengkolaborasikan bumbu Eropa dan bumbu tradisional khas Pangandaran.
Sekjen Asosiasi Modal Ventura dan Startup Indonesia Amvesindo.
2020. Waktu dulu awal banget di Jakarta.
Lantas Bu Retno ini apa bagaimana begitu ya cara agar membuat anak juga bisa merasa nyaman belajar di pesantren?
Dan bisa membawa semangat pada.
Menyeberang sedikit kita akan menemukan bangunan era kolonial Belanda yang tampak mewah.
Di dalam snack dan minuman kemasan yang sering dikonsumsi anak-anak.
Ada tujuannya gitu Cun kalau ngomong tuh. Baik. Terbaik, terbaik.
Beliau akan mampu membangun SDM Indonesia.
Main hakim sendiri ini tanpa kemudian duduk bersama dengan orang dewasa.
Sekarang 28 negara masuk pasien IMF.
Fajarian memastikan kemenangan di set pertama dengan 2-1.
Tetapi bagi saya tentu itu hal yang sangat menarik.
Saudara Ganjar Pranowo dan Saudara Mahfud MD.
Karena memang check-in online ini sudah diwajibkan bagi setiap maskapai rata-rata memperlakukan seperti itu.
Dari memberikan tanda like pada video YouTube.
Caranya cukup mudah. Panaskan setrika, kemudian taburkan garam pada kain, lalu digosok.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Deli Serdang, Sumatera Utara.
Histeris anak-anak itu apa namanya?
Dan ini tuh dengan adanya program ini kayak bisa apa ya?
Kenapa memutuskan untuk kuliah?
Tidak boleh disepelekan begitu saja.
Di pucuk pimpinan kepolisian ini adalah satu hal.
Seporsi opor ayam dibanderol seharga Rp16.000.
So really, one of the key long-term fixes to growing wealth inequality in Australia.
Sejak berjualan pada awal 2020, Taufik memang sengaja memilih
Untuk dinilai apakah ini harus dibangun ulang di tempat ini atau tidak.
Masih banyak hal-hal yang menjadi perhatian kita.
Makin lama banyak, ya itu nyampe sekarang.
Yaitu Sukri dan kawan-kawan.
Nah, situ saya langsung ngambil keputusan bahwa wah, ini nggak bisa kalau diteruskan nih.
Known carcinogen is a pretty rare thing.
Justru harga goreng itu justru hilang di pasaran.
Pidato Presiden Jokowi kemarin mengatakan bahwa Bung Karno tidak pernah berkhianat terhadap bangsa ini.
Jadi, masalah-masalah yang kita miliki sekarang.
Ganjar mau turun, itu disampaikan Mas Ganjar sendiri. Bagaimana spanduk, baliho, dan lain-lain. Nah, untuk apa? Oh, ini kan sebenarnya adalah persaingan.
Karena kan melibatkan juga ada aspek intelijensi, aspek emosional, aspek situasi yang mungkin menekan.
Sampai ke tingkat kabupaten dan sebagainya.
Ya, untuk dampak dari perubahan iklim sendiri, tentu saja kalau perubahan iklim atau global warming memberikan dampak terhadap peningkatan frekuensi dan intensitas cuaca ekstrim.
Sih sama, yaitu tidak memiliki kemampuan untuk menunda keinginan.
Tapi selain itu, karena kami dalam proses rekrutmen, kami masih belum menentukan jadwal lah untuk tahun ini.
Meski mudah dilakukan, namun perlindungan terhadap kaki tak bisa dianggap remeh.
Atau yang tidak bisa dikeruk hewan lain.
Pria 35 tahun asal Boyolali, Jawa Tengah tersebut.
Yang kedua, ya tentu tidak dapat menerima kalau forum pra peradilan digunakan untuk menguji pokok perkara.
Ketika saya berdiri di podium, melihat merah putih berkibar di tiang paling tinggi.
Jadi dia direndam santan, begitu masuk langsung piek.
Sejarawan Gusti Anan dari Universitas Andalas Padang, Sumatera Barat menyebut,
Kemudian penumpangnya tetap menggunakan penumpang secara umum, tetapi dilakukan dengan terbatas.
Terus saya melihat kucing-kucing jalanan banyak disiksa, terus saya juga mulai aktif melihat kok kita hanya menyukai doang nih.
Satu persatu sekutu Amerika keluar.
Selain mengelola lahannya sendiri sebagai sekolah lapang.
Karena gelato, kandungan susunya lebih banyak.
Ya kalau gue lihat, kalau gue pengennya ngelihat pemetaan dulu sih, pemetaan ya.
Jadi masa berakhirnya pemilu ini adalah masa tenang.
Yang apa ya?
Sepanjang stadium-stadium inilah.
And then on the concert day, kayak pemanasan gitu, kayak 2 jam sebelumnya gitu.
Karena itu, negara jangan pelit kalau bicara tentang investasi di bidang pendidikan.
Dengan mencoba menghafal jawaban wawancara.
Jadi memang di sini ada dua isu ya.
Konstitusi dan HAM FHUGM sudah bergabung di CNN Indonesia Connected sore hari ini.
Artinya disimbolkan sebagai pitulung atau pertolongan dari Yang Maha Kuasa.
Tapi faktanya kan sekarang kita melihat Thailand punya peluang yang sangat besar untuk lolos ke final.
Agus terdegradasi dari pelatnas karena gagal bersaing.
Topeng Kawedar memadukan seni musik, seni tari yang gerakannya diselingi pencak silat,
Ia bisa menjual satu ekor bayi anaconda dari 2,5 hingga 3 juta rupiah.
Scarring tissue gitu akibat COVID derajat berat, tentunya kita perlu mengkonsultasikan keadaan paru kita.
Untuk dievaluasi atau akan dicabut.
Rizka menjadi salah satunya.
Eksplisit menyampaikan permintaan maaf.
Aplikasi sangat membantu untuk memudahkan juga informasi ke masyarakat.
Pendiri Titipku adalah pria berusia 29 tahun.
Itu saya prediksinya seperti itu.
Baiknya keluarga untuk bisa kemudian mengatasi perubahan perilaku yang terjadi pada lansia?
Dan tidak memberangkatkan jemaah haji sama sekali.
Mengingat sebenarnya Lebaran, kebutuhan Ramadan kan sudah bisa di road mapping.
Proses akad nikah hingga resepsi pun berjalan lancar.
Soalnya kita kan dulu masih di Jakarta, masih naik kereta gitu kan.
Kan tugasnya adalah membangun SDM.
Dan sudah dipublikasikan dengan hasil berupa misalnya peningkatan kemampuan faal paru.
Jadi mungkin masih banyak yang diperbaiki masalah fokus dan mental kita aja sih.
Serta dia itu kalau membesar dia menjadi perlindungan dan bisa membawain banyak orang ya.
Keluarga yang 10% terbawah, 20% terbawah.
Pada set kedua, pasangan Malaysia mulai memberikan perlawanan.
Nah, saya sebagai putra daerah kemudian pada tahun 2000.
Jadinya itu cukup membantu mengobati rasa kangen kepada Indonesia gitu.
Nah, ketika itu dibiarkan bermalam, hama kecoa itu datang.
Kalau cederanya makin kompleks,
Suicidal thought gitu ya, pikiran-pikiran.
Dan kemudahan dalam bertransportasi itu.
Karena mungkin dari otoritas pemerintah Arab Saudi juga memasukkan syarat booster.
Jadi saya kurang lebih tinggal di Amerika mungkin sekitar 12 tahun gitu.
Tapi isi dalamnya adalah global.
Kalau memang kita sudah berusaha sebaik mungkin, tapi yang menciptakan dan mengatur alam, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu berkehendak yang lain.
Di sini namanya belut elek. Artinya di bahasa Indonesia adalah belut jelek. Loh, kok jelek?
Makanya kita coba tetap stay fokus di menjalankan bisnis ini.
Dan komentatornya segala macam lah ya. Menarik, menarik ya.
Sehingga dia bisa menerobos kepemimpinan Kapolda.
Anda bisa menemukan aneka furnitur atau perabotan rumah di kolong flyover Kranji.
Karena mungkin Ganjar dan Prabowo.
Sekolah lapang ini bisa dikunjungi siapa saja.
Beserta seluruh jajaran Bawaslu yang saya hormati.
Dengan semangat, Yanuar, pengusaha percetakan di kawasan Jalan Demak, Surabaya ini
Tidak bisa bilang, oh kami nggak bisa masuk.
Namun hingga saat ini masih belum ada respon.
Jadi ya banyak belajarnya di situ sih. Banyak belajar basic-basic basketnya.
Meskipun keyakinannya itu salah, tapi harus.
Sebaiknya dilakukan check-in online terlebih dahulu.
Victor Pangaribuan, Fadli Julian, Jakarta.
Kadang-kadang kita juga kalau berbicara tipikal populer pilihan makanan yang komplit.
Kalau Om Ade sih dulu kan ngelatih kayak gerakan-gerakan ini loh yang misalnya kita nggak pakai alat bisa dilakuin kayak gitu.
Salah satu produk makanan beku yang memiliki surat izin edar BPOM.
Menjual barang-barang yang dimiliki.
Seringnya kami itu nggak dibayar penuh kalau memang nggak di depan gitu.
Adalah uang investor, ya kita nggak akan tolerir.
Dalam beberapa laporan juga disampaikan bahwa.
Saya juga khawatir apabila Pak Carsan dan keluarga tinggal di bawah.
Itu dikesankan mengusik rasa keadilan gitu. Kalau
Dan juga ini yang paling menarik yaitu sagu tteokbokki, bukan tteokbokki. Kita langsung coba ya.
Ketika minyak goreng langka itu jadi pertanyaan besar.
Kalau saya sedikit bisa memberikan background ya.
Juga mengurangi risiko penyakit lain pada penis seperti fimosis dan balanitis.
Jadinya ya gagal produksi, bisa-bisa rugi.
Melihat kecoa ini secara keseluruhan.
Yaitu juga aya.org.au.
Namun, problem ini bisa sedikit terbantu dengan hadirnya aplikasi yang bisa menjual hasil produksi makanan berlebih.
Organizer. Jadi nanti sebelum jalan sama dia, kita rapi-rapi dulu deh pemirsa ya. Halo.
Nah, yang menjadi permasalahan saya itu adalah 2 tahun.
Sulistiono memaparkan, pertemuan dengan Musimin menjadi sebuah bentuk dukungan baginya.
Ya, saya tidak berani menganalisis ke sana ya.
Ketua Komisi 2 DPR Ahmad Doli Kurnia mengungkap.
Karena ada jalur TKN seperti Pak Nusron, sekretaris TKN yang berhasil.
Nah, tapi tingkat keterpilihannya masih di bawah 40% gitu.
Nah, silahkan dilaporkan ke Peduli dan.
Jam per minggu untuk pekerjaan ayah.
Bahwa pemilu ini adalah hak.
Atau bahkan tingkat lebih tinggi.
Manakala standarisasi sekolah itu relatif sama.
Yang terkena pemutusan hubungan kerja untuk bekerja sesuai keterampilan mereka.
Jadi pakaian-pakaian tradisional mereka dari berbagai macam bangsa.
Kebanyakan dari mereka sudah menekuni pekerjaan ini jauh sebelum flyover Kranji dibangun pada tahun 19.
Jadi tahu gitu, oh iya saya punya barang ini.
itu pada jenjang SD atau MI dan juga 1% pada jenjang SMP dan juga MTS ya.
Tangan dingin, orang yang lahir hari Rebo itu.
Kalau memang pemainnya itu ya DBL, yang ikut DBL ya itu menurutku ya oke lah kalau Astar.
Tante aku, mereka tuh ngelihatnya.
Selain dari kecelakaan juga banyak kasus ini ya.
Setelah mengonsumsi jajanan cimin atau acimini di sekitar sekolah.
Semestinya seorang menang tapi dibuat kalah.
Yang dulu dicap gila, gembel hilang di jalanan.
Lantaran bisa menjadi wujud ekspresi diri dan mengikuti gaya hidup.
Wakil Ketua Tim Hukum TPN Ganjar Mahfud,
Wah, jangkrik bisa-bisa kabur dari kandang.
Meluncur dari ketinggian melintasi salju dengan kecepatan tinggi ternyata cukup mendebarkan.
Tapi yang terjadi di Jombang ini kan memang kekerasan yang.
Faktanya kan di Jawa Tengah kek sedot.
Iya, pastinya hal praktis itu.
Baby, man. I mean it like.
Tapi tergantung dari luasnya cedera.
Di aktivis yang langsung berhadapan dengan masyarakat.
Nah, nomor induk keluarganya, begitu ya.
Kalau regulasinya aja nggak ada, terus kalau kejadian begini gimana gitu.
Usahakan pakai lotion anti nyamuk juga untuk anak-anak.
Kita bisa belajar sambil bermain karena.
Kota Bogor di tahun 2023 ini menuai polemik.
Kalau kita sebut sebagai jaringan parut atau masih ada sisa bercak putih ya.
Untuk bisa mengcraft sebuah campaign yang.
Kalau misalnya tidak dilakukan.
Jadi jangan sampai menganggap segala sesuatu itu adalah suatu hal yang biasa, yang kecil.
Masala chai bisa dinikmati dengan papadam, kerupuk renyah khas India yang terbuat dari tepung, garam, jinten, dan beragam aneka rempah khas India lainnya.
Seperti cakupan pemasaran secara daring.
Atau mungkin deterjen atau mungkin desinfektan lain yang bisa matikan itu.
Dengan kondisi fisik dan psikis yang seperti ini.
Baik apa untuk non P3K maupun untuk non ASN juga sudah nggak boleh gitu ya.
Misalnya salah satu pendukung Anies.
Menonton video-video di media sosial dan sering melakukan riset.
Senada sama yang disampaikan sama Erick Thohir tadi ya, Ketua Umum PSSI.
Melihat pet shop merupakan salah satu ladang bisnis yang subur di masa kini.
Sejumlah pihak menduga penyebab pesawat Singapore Airlines mengalami turbulensi parah.
Iya, soalnya kan udah lama banget kan, bener-bener nggak pegang bola latihan di lapangan.
Seperti makan bakso, makan soto Betawi gitu ya.
Proses pembentukan ya sekarang kita masuk.
Tapi kan namanya manusia kita gak ada yang tahu kan rencana ke depan gimana.
Turun alhamdulillah udah 25 kilo. Cuma dia gitu naik lagi 26, turun lagi gitu aja.
Selain soto Betawi, di Jakarta juga ada banyak kuliner lainnya.
Benar-benar pasangan yang pas ya.
Tapi di hari kedua atau bahkan di hari-hari sudahnya tetap mengatasnamakan silaturahmi Lebaran.
Sama seperti Pantura pada masa sebelum ada jalan tol.
Keunikan nasi Padang juga menjadi bahasan luas di masyarakat.
Karena data yang ada sekarang itu memang harus terus diperbaiki.
Ketika dari satu daerah, misalkan dari Jakarta, dari Tanjung Priok dikirimkan ke Papua akan ada biaya tambahan.
Akhirnya kita merasa jengah, tidak nyaman dengan dua platform tersebut.
OJK memandang kerjasama tersebut tidak memerlukan persetujuan OJK terlebih dahulu.
Like, sekarang kan aku masih di festival choir.
Terstruktur, sistematis, dan masif.
Termasuk pengguna ojek online yang mencapai lebih dari 1 juta pengguna. Ada dua masalah utama.
Karena keputusan MK tentang batas usia capres-cawapres adalah bentuk rekayasa hukum konstitusi, manipulasi hukum.
Itu harus display di sana 3, 2 atau 3.
Ada P2TP2 atau P2D ya.
Negara tangkapan utamanya adalah Norwegia, Tiongkok, Chile, Korea Selatan, dan Ukraina.
Nah, tapi kalau bisa yang dari alami.
Atau mengalami kerusakan yang begitu parah sehingga terbelah ataupun terpotong.
Tepatnya di dinas atau kantor Dinas Pendidikan Pengajaran Provinsi Papua di Dok.
Tapi kalau bersaing, bahkan mungkin konflik di lapangan amat mungkin.
Jangankan para penonton di rumah yang.
Orang tua sebelum menitipkan anaknya pastikan.
Nah, ini yang saya kira harus diperhatikan juga oleh pemerintah.
Ketika kemudian makna rekonsiliasi ini bisa dilihat dari sisi uang.
Yang turut menjaga eksistensi kuliner tradisional ini.
Ini juga masih diimbangi dengan desain yang tidak vulgar.
Karena hari ini di 7 April, otoritas bandara mencatat akan ada 580 penerbangan yang akan berangkat dari bandara ini.
Ya, ada masalah sedikit-sedikit, tapi biasanya everything's in control and it's safe sebenarnya.
Karena saat itu juga Hang Tuah lagi bisa dibilang salah satu tim yang punya kesusahan ya.
Ini semuanya harus benar-benar melakukan pemeriksaan secara intensif dulu, Mbak Megi.
Kalaupun tidak, tetap harus bisa jalan.
Tapi sudah mungkin 2 tahun ini memang tidak dilaksanakan.
Dan mungkin dengan bahasa sederhana dan jelas ya.
Perjuangannya luar biasa ya, kita perlu angkat jempol untuk anak-anak, termasuk tim pelatih ofisial lainnya dalam perjuangan di Piala AFF ini.
Terpaksa tetap harus keluar rumah untuk bekerja.
Apalah namanya? Iya pernah juga Jakarta Utara dulu.
Bisa dibilang persyaratan yang sangat berat lah. Kenapa?
Tetapi yang lebih miris adalah gula kerap tidak dianggap berbahaya.
Dia punya efek itu.
Pada hari ke-15 bulan ke-7 penanggalan Sasak.
Dari paksi, dari tinja.
Dan ini bisa dicegah nggak sih, dok, sebenarnya?
Kita tahu memang sekarang itu tim bayangan ini, timnya Mendikbud, bahkan teman-teman di Kemendikbud sendiri menyebutnya kurcaci kan.
Lebih di bidang pusat perekonomian nasional, kota global, dan juga aglomerasi.
Oleh pengunjung anak-anak bermain.
Wastafelnya, ataupun Anda bisa sedikit duduk sembari berpegangan tangan.
Sejauh ini data yang kami dapatkan itu ada sekitar 600.
Ngelarang bener-bener nggak boleh.
ketika dia menemukan balita yang gemuk dia menemukan balita yang berat badan dua lima kg
Ini khasnya Bali, perasin jeruk limaunya.
Menurut dokter spesialis paru dari Rumah Sakit Umum Pusat Persahabatan Jakarta,
Meski sempat menghindar, Fadlan masih terkena bacokan di lengan kanannya.
Oleh tim Amin dan Ganjar.
Urgent saat ini harus ada.
BCA akan mengganti 100% karena itu bukan kesalahan Anda.
dan sekarang lebih dari delapan puluh dari orang orang di australia terhadap olahraga
Bolanya lepas malah turnover gitu kan.
Debu itu tidak akan masuk ke dalam rumah.
Kalau rasa sih lebih percaya diri, lebih enak lah gitu.
Jadi ketika ini dihilangkan berarti sama halnya dengan menghilangkan hak rakyat untuk memilih.
Paparan sinar ultraviolet lebih berbahaya dan bisa menimbulkan kerusakan mata.
Nah, untuk kita ikut UMKM untuk menjadi bisa ikut BP POM dengan keluarnya izin edar.
Bisa arahkan mereka untuk mengomentari.
Kita bisa belanja suka-suka kita pakai handphonenya orang lain.
Masyarakat kita Hitungan jam kok nggak bener, kok nggak bener. Ya, cepat sekarang, Bang, ya. Iya.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama CNN Indonesia Newsroom.
Secara spesifik tuh pengen mengajak semua orang yang datang ke sini itu untuk melakukan sport.
Bahan yang digunakan untuk jadi bahan peledak tersebut.
Ini diperlukan agar genteng tidak lengket di mesin pres dan tanah tidak mudah pecah.
Pemeriksaan tes PCR harus dilakukan di laboratorium.
Jadi berat badan berdasarkan usia atau berat badan berdasarkan tinggi badan.
Mati seperti itu membunuh orang lain yang tidak berdosa, itu sudah pasti dosa lah, ya masuk neraka bukan surga.
Bayi-bayi yang lahir prematur.
Kalau ini belum dikasih ke penari kan masih buat beli alat-alat.
Mempunyai peluang bisnis, mempunyai peluang kerjaan yang bagus ya.
Dan ini tentunya akan memberikan efek berantai juga.
Nah, cara menikmatinya ini juga tidak memakai sendok.
Dan Alex Anyfantis untuk SBS News.
Nah, coba dilihat bentuk kamar mandinya di sini.
Korban nafsa yang dianggap meresahkan, dianggap istilahnya destroyer, perusak, ya, tak tersembuhkan.
Kalau saya amati, Perwira itu selalu berpindah-pindah ini ya acaranya.
Termasuk orang yang nggak percaya Tuhan, yang agnostik pun mereka merasa ini nggak benar gitu ya.
Calon presiden berpasangan dengan Prabowo Subianto. Kenapa saya bilang tadi lu and go and atau Jokowi dan
Itu saja mereka tunjukkan, saya yakin hasil akan mengikuti. Oke.
Suku bunga diekspektasikan akan dijaga di 5.
Masih ada negara yang terjajah.
Termasuk dengan Bu Megawati yang tentu saja kita harapkan juga bisa memberi support ya kepada beliau.
Kita sudah melakukan penetapan sempadan danau, Pak.
Untuk fasilitas umum lainnya seperti kawasan ruko masih tertutup akibat gempa tersebut.
Dari bersusah payah kita bertanam sampai besar.
Dan per tahunnya naik bisa sampai ya 20-40% gitu ya.
Itu saya tahu pasti dan suatu saat dan saya juga sering menanyakan pada diri saya sendiri.
Maupun liputan, tayangan, program.
Dan juga pingin gitu rasanya ngerasain sekolah di negeri itu gimana sih gitu kan.
Yang terjadi karena tentu.
Banyak endorse orang-orang nih kayaknya nih.
Sedangkan kuota impor yang ada sekarang hanya pas-pasan untuk mencukupi kebutuhan store yang sekarang eksis.
Saya lihat ikannya kecil-kecil, Pak.
Jalan itu ya seperti gunung es, puncaknya kelihatan.
Kalau dari kuahnya memang nggak pekat ya, tapi keset banget waktu coba seruput.
Ini ada letusan tapi belum terekam oleh pos pemantauan ini.
Kematangan dan juga pengalaman.
Jadi dia keluh kesahnya itu di puisi.
Namun, beberapa penyakit lain juga bisa terbawa dan ditularkan oleh serangga ini.
Mix jadi satu. Jadinya seperti ini.
Jadi uang rakyat terbuang sia-sia.
Ya, Masjid An-Nur yang didirikan pada tahun
One, and we just discovered it with this nice museum right now.
Rumah kerang dia berasal dari kandang bebek dia.
Oke, startup yang tadinya mungkin banyak banyak.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Sufiani Tanjung di Stasiun Manggarai, Jakarta.
Kalau tidak ada injeksi modal dari investor, ya mereka sulit untuk terus menjalankan aktivitasnya.
Ya, ini kan menandakan ya indikasi-indikasi itu kita masih terkait dengan kecurangan-kecurangan.
Iya, jadi nggak sampai lecet.
Oke, ini juga berkali-kali, ini menarik sekali Bu Megawati menyebutkan soal rezim otoriter dan praktik korupsi, kolusi, nepotisme.
Saya akan mencoba apakah benar kartu ATM kita masih bisa disalin datanya.
ASG 2 kali sama Seaba 1 kali, 3 kali berarti ya?
Kalau sekarang hanya 4.000, mungkin baru 15%-nya saja gitu.
Oke, yang kayak gimana Pak yang bisa untuk dibudidayakan itu?
Terkait dengan pembukaan keran ekspor CPO dan juga minyak goreng.
Ibu Megawati seperti pemilu sebelumnya.
Jangan sampai kekuasaan yang ada itu dipakai untuk melanggengkan kekuasaan.
Mendapatkan apresiasi di markas PBB, namun sebaliknya hujan kritisi di negeri sendiri.
Nanti bersama saya Tiffany Raitama. Terima kasih.
Tapi kira-kira gimana nih prediksi daripada nasib VR ataupun metaverse di masa yang akan datang?
Saya mendapatkan penilaian yang luar biasa ya, kagum itu.
Kacang shanghai atau kacang atom di pabrik ini.
Maka tidak perlu menyertakan ataupun melakukan tes swab PCR dan juga tes antigen.
Oh sih pak.
Kemudian pencegahannya seperti apa, atau kalau misalnya nggak bisa dicegah,
And so even the industries might not know about it. And
Jadi kalau sudah menderita penyakit ginjal,
Jadi memang lumayan susah ya.
Nah, proses berikutnya pemirsa adalah pemilahan dari sampah setelah diberikan oleh para warga ke sini.
Ya, ini juga mungkin kita berharap gitu ya cuaca semakin baik gitu.
Ya, memang bahkan dari tingkat penyidikan pun kami sebenarnya mendorong agar penyidik melakukan penahanan.
Netralitas semua lembaga-lembaga yang berada di bawah kontrol presiden.
Bermain seperti cara yang mereka tunjukkan sejak penyisihan sampai semifinal.
Tuti turut membantu dengan adanya inisiasi sekolah kesetaraan.
Ketika kita seperti tadi Mas Ade bilang bahwa mungkin makannya bisa jadi lebih banyak gitu saat berpuasa.
Jadi jangan semuanya ditimpakan kepada anak-anak pelaku juga.
Kita bakal main game sedikit.
Percaya diri dan bangga akan identitas mereka sebagai petani.
Ya benernya yang tahun kedua aku nolak udah.
Atau sebagian besar Twitter users lah ke depannya.
Terus yang kedua tentu saja.
Kecakapan, tidak semua memiliki akses, bahkan tidak semua memiliki daya juang.
Nah, Shin Tae-yong punya modal pemain-pemain yang karakternya itu cocok.
Oke, bahwa PDI Perjuangan tetap bertahan harus ada kata-kata permohon maaf.
Kalau yang disebut dengan namanya fluktuasi gula darah gitu.
Pada unsur drama dan sensasionalitas.
Dan organ-organ tubuh kekurangan oksigen.
Enggak dong, beda dong, kan setipe cewek. Oh, beda.
Sekarang permasalahannya gimana kita memaksimalkan dari potensi-potensi tersebut gitu.
Open Adopt dibuka setiap akhir pekan di rumah singgah Klo yang terdapat di Parung, Kabupaten Bogor.
Kemudian mereka memanfaatkan. Nah, itulah menjadi motivasi saya untuk melihat.
Tetapi justru dia memberikan kekuasaan yang terlalu besar pada eksekutif.
Bahkan misalnya PDIP menuding kekuasaan Pak Jokowi agak mirip dengan Orde Baru.
Panas juga ya? Panas loh ini tuh.
Tapi kalau misalnya berbicara soal liburan dan juga tabungan yang tadi, perlukah kita memanfaatkan berbagai produk jasa keuangan untuk mengumpulkan dananya untuk berlibur gitu?
PPDB itu apa pun sistemnya manakala ya.
Juga berkarir di CNN Indonesia sebagai news director.
Dan lagi-lagi memberi semacam garis pemisah yang tegas antara apa yang dilakukan oleh Prabowo Gibran.
Mungkin kalau di kita perhitungan.
Ia menambahkan jika mata masih terasa tidak nyaman, ada baiknya segera memeriksakan diri ke dokter mata. Laisa Nisa, Kahfi Jati, Bandung.
Sehingga sebaiknya mengikuti saran dokter yang telah memeriksa. Wida Subianto, Gancar Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Terserah, rakyat yang memilih, rakyatlah yang menjadi panglima. Nah, itu diingatkan Ibu Ketua.
Kalah lah si Babe ini, kalah.
Sementara di era ISIS 2015 ke atas.
Hingga saat ini, pengelola masih menyimpan barang-barang yang pernah digunakan Bung Karno dengan rapi.
Kita tidak pernah takut dan saya sampaikan ke mereka.
Verifikasi. Bagaimana kita bisa percaya?
Tapi kalaupun tidak ada di sesi khusus, bisa diselipkan dalam sesi warming up atau pemanasan.
Dan hukum syirik, ya kan, garis miring garis syirik itu kafir diperangi penegak hukum setan.
Hanya dalam jangka pendek ini akan ada terjadi gagap lah ya.
Terutama bagi para penonton.
Terus kemudian juga ada kader Golkar yang mungkin orang dalam.
Dan ini menyebabkan impor yang resminya ini stop total hampir selama 2 bulan.
Apa namanya, begitu para pemain itu.
Ternyata ada kakak yang sebetulnya anaknya itu atau pendaftar itu tidak berdomisili di situ.
Sebagai media, baik cnnindonesia.com dan juga Tempo melihatnya bagaimana, Mas Nugi dan juga Mas Budi Setiarso?
Kita geser ke Pak Ganjar dan Pak Mahfud MD.
Meski belum ada aturan lepas masker di Surabaya,
Gimana Mas Andi juga salah satu anggota masyarakat yang ingin nonton Coldplay atau tidak, Mas Andi?
Namun setahun setelah pengaplikasian teknologi ini, kondisinya berubah total.
Banjir tak jadi soal bagi pasangan pengantin di Kudus, Jawa Tengah.
Menandakan anak kelebihan berat badan atau obesitas.
Atau misalnya rumor yang sampai sekarang kita tidak tahu jawabannya.
Kita sebagai warga DKI, misalkan saya sendiri.
Negeri bisa memenuhi kebutuhan sendiri.
Partai Hijau tidak akan mendukung rencana undang-undang itu. For weeks now.
Cel, berarti Sinlui teh ini ya maksudnya dari lu pas lagi SMP aja berarti basketnya udah bagus juga ya mereka ya?
Untuk mereka melakukan mandi atau tidak buang air besar atau buang air kecil.
Kalau memungkinkan besok malam mungkin ya, kami akan daftarkan.
Seperti misalnya Banten. Oke. Banten tuh Prabowo naik.
Ya, jadi bahkan di dalam komunitas.
Kemudian kami menemukan fenomena ini di banyak tempat begitu.
Kemudian kita juga akan melihat kembali.
Sederet masalah muncul setelah 3 hari beroperasi.
Itu udah kehendak Yang Maha Kuasa yang menciptakan, yang mengatur alam.
Bisa ngajak berbagai komunitas, bisa kolaborasi sama mungkin organisasi.
Yaitu mengapa ada embel-embel katanya modest.
Menjadi identitas keharmonisan budaya di Pulau Lombok.
Lalu panitia dari sekolah tersebut setelah melakukan visitasi didampingi dari aparat setempat.
Tapi awal mula mau buat YouTube-nya lagi itu karena saat itu ada program vegetarian.
Sekitar bulan Maret. Jadi ada spare.
Itu awal mula YouTube.
Merata kalau kita makan kacangnya aja.
Yang jadi favorit di sini ada belut selir obong. Obong artinya dibakar dengan api. Berbeda dengan warung.
Dividen per lembarnya 319.
Tempat maksudnya nggak bisa menarik perhatian banget.
Tak hanya itu, sebuah survei terbaru dari Credit Karma menemukan hampir 40% milenial menghabiskan uang yang tidak dimilikinya.
Kami akan melakukan langkah yang sama atau hal yang sama.
Jadi sekarang seolah-olah penuntut umum dan terdakwa Ferdy Sambo.
Dan bisa bersaingan dan bahkan bisa berkonflik.
Di dalam pelaksanaan APBN.
Dalam pemilu, pemilih memiliki tanggung jawab untuk membuat pilihan yang cerdas.
Ada yang terkait mengajari.
Tapi tentu sekarang kan.
Kalau terjadi sesuatu, katakanlah bencana alam dan lain sebagainya.
Nikasana, pemohon pergantian kelamin yang berusia 22 tahun ini.
Namun budaya yang terus diteruskan dan menjadi berkah hingga anak cucu.
Ada mungkin Kelson. Kelson tuh ya nggak pernah kepanggil timnas.
Gimana jika dibandingkan dengan teknologi komputer konvensional yang ada saat ini?
Lentiknya jemari, raga yang gagah menjadi pemikat.
Tapi kenapa ini belum atau belum dilakukan secara maksimal?
Jadi ini apa namanya survei dilakukan pada tanggal 13 sampai 21 Agustus.
Ceramah maupun medsos, kita counter gitu.
Sudah bergabung bersama CNN Indonesia Connected Ramadan pada pagi hari ini.
Itu mengenai pencarian KPPSLN.
dalam upaya melestarikan anggrek, khususnya anggrek ikonis Merapi.
Hal yang sama dirasakan Muhammad Iqbal.
Tapi belum mendaftar kemarin.
Dan ketika misalnya Rebo tadi jatuhnya sebenarnya menerima dan pendiam.
Sangat luar biasa, tetapi harus dijaga.
Dokter spesialis gizi klinik Samuel Utoro menyatakan,
Ya, tanpa harus ada aturan zonasi sekalipun.
Dan ini lu berarti di Tanago itu dari SMP sampai sekarang nih lu klub ya?
Kontestasi yang sangat penting.
Kondisi-kondisi seperti yang gue sampaikan sebelumnya ya tinggal dipikirkan.
Bekerja sama dengan brands, kita juga bisa affiliate dengan brand-brand.
Warna putih. Warna putih. Dan itu dulu bergelombang.
Runtuhan cuman kepala aja mungkin tadi yang.
Di lokasi pemukiman dan bisnis di Ukraina.
Kedelai, tanaman jenis polong-polongan yang menjadi bahan dasar kecap, tahu, tempe, dan susu ini.
Kemudian yang kedua tentu saja.
Bahwa Rusia yang menyerang Ukraina akhirnya di ban.
Mereka sudah kembali ke rumah mereka.
Yang juga dikenal sebagai lidah buaya ini.
Warga berharap banjir segera surut agar bisa melaksanakan puasa Ramadan di rumah bersama keluarga.
Bisa merubah keadaan yang tidak mungkin menjadi sangat mungkin.
Pemerintah kemudian menahan supaya harga Pertalite itu tidak berubah.
Untuk mengintip ketiga capres dan cawapres.
Jangan sampai tidak punya tabungan sama sekali begitu ya.
Tapi dengan dukungan Pak Jokowi, Pak Presiden kita yang atensi kembali kepada bola dan Pak Menpora juga demikian.
Jadi teman-teman, di ujung ini menarik.
Nah, ada tips nih untuk menguatkan mental anak sebelum dan saat khitan berlangsung.
Apa sih yang dibutuhkan di situ untuk membangun usaha security itu?
Anak-anak pelaku melakukan ini ya karena tadi pengawasan yang kami duga lemah.
Zhang Qiu membudidayakan kecoa sebagai cara baru untuk menangani limbah dapur.
Yang mengatur penggunaan, penyimpanan dan pembuangan bahan kimia.
Berdirinya sebuah masjid di tengah padatnya permukiman.
Warnanya beda-beda dan juga yang paling terlihat itu adalah dari ukurannya.
Ini salah satu potret hunian yang ada di
Menjaga rumah ini dalam rangka transit.
Jadi untuk 38.000 satu porsi ini worth it.
Jadi kita setiap minggu pagi itu kita lari misalnya di SCBD, di GBK.
Civilizations in Indonesia, and especially Majapahit.
Diwajibkan untuk memakai standar standar bangunan yang anti gempa oleh Menteri PUPR.
Bahwasanya ya ini tenun ikat ini ada.
Ke Maret kurang dari 3 minggu.
Udah hari, Mbak. Heeh.
Pada hari ke-7, 8, dan seterusnya, pasien DBD akan mengalami fase konvalesens atau penyembuhan.
Kalau dia infeksinya pneumonia,
Kami kembalikan ke habitatnya.
Tepung beras sebanyak 3 kg, kemudian ditambah dengan 2 sendok garam dan vanili biar wangi.
Ya kan, hanya Ganjar diusung oleh partai.
Nah, hari ini sudah ada masuk sekitar 1 ton 9 kuintal.
Sebenarnya karena kita peduli akan lingkungan di sekitar kita ya Bang ya.
Kalau kita bicara mengenai kondisi pesawat Singapore Airlines.
Nah, ada beberapa penelitian di luar gitu yang pertama kali menunjukkan hipotesisnya pada daerah yang kemudian dieradikasi kecoaknya.
Dan bicara mengenai utang nih Mbak, rata-rata kan mereka kalau misalkan ada bunga ya, mereka.
Zikir berhasil menyentuh kalbu Sigit.
Keyakinan, saya optimis ya. Tapi kalau
Bahwa Ani memiliki kromosom 46XY yang artinya pemohon berjenis kelamin laki-laki.
Karena semuanya seharusnya tadi kan di atas kan ada celah nih, ada celah.
Mereka mengalami kekerasan dalam rumah tangga.
Ada Abang Merdi Sihombing.
Setahu saya Ibu Mega ini kan taat terhadap prosedur yang ada.
Dan tetap merasa saya butuh nih healing.
Begitu mendapat informasi korban keluar rumah, pelaku langsung bergegas mengikuti korban hingga akhirnya dua pelaku menembak korban.
Jadi benar-benar bisnis industri ya.
Terima kasih Pak Hermawan Kartajaya sudah bergabung dengan CNN malam hari ini.
Yang masih belum kita pelajari.
Jadi kan kita siapkan dulu acaranya agak.
Down to penguins that individually catch krill.
Karena bagaimanapun juga tentu komposisi menteri-menteri dengan nomenklatur yang cukup tinggi.
Udah ini ya, udah dibuka ya?
Semua unsur penegak hukum.
Setelah matang sempurna, kacang akan masuk ke dalam alat pengering untuk menghilangkan kadar minyaknya.
Ini kita akan bikin kacang Shanghai ya, Bu ya.
Bersamaan. Opsi itu ada pasang alat yang namanya LSD atau Limited Slip Differential. Yang kedua, kita
Entah itu peralatan yang hilang atau apa tidak tahu nih ya.
Jadi di sini kalau di yang sekarang ini aja kita ada.
Tapi ya di ruang tertutup, misalnya kayak di dalam toko, kemudian di kereta, kemudian ketika kita datang ke dokter di ruang tunggu seperti itu, kita masih diwajibkan untuk mengenakan masker.
Di antara kekurangan waktu yang didapat oleh para pemain, kita sudah masuk ke final itu luar biasa.
Lahan gambut yang sekarang sudah banyak alih fungsi menjadi hutan industri.
Ada kalanya 100 lebih, ada kalanya sampai 100.
Ya, serta industri yang berhubungan sama media.
Jadi kayak ya udah pasti dia yang menang.
Lalu apakah dengan tidak restui
Tapi punya ketertarikan dengan Indonesia.
Kalau kita lihat Bintang Fortune ini dari tahun lalu itu muncul.
Kalau dilihat dari rekam jejak pelaku.
Mental petarung Agus Prayogo jadi panutan untuk junior juniornya.
Lalu ada aloe pure slice, itu konsepnya daging murni lidah buaya, rasanya plain dan itu bisa dikreasikan dengan olahan lainnya terserah.
Jadi waktu pada musim hujan.
Itu juga dialami dan dirasakan mengganggu bagaimana dia beraktivitas sehari-hari.
Jalur prestasinya langsung gue lempar nih. Yaudah jalur prestasinya buat teman gue aja nih yang.
Ah ya udah deh, mentang-mentang intensitasnya gue rendah.
Merasa diperlakukan secara otoriter, ditindas oleh kekuasaan politik gitu ya, dengan sejumlah peristiwa.
Pergerakan militer Rusia pun terlihat di wilayah Kherson, Ukraina pada hari ke-8 invasi Rusia.
Kemudian juga ada aspek meningkatkan kekuatan otot dinding dada.
Mengalami banyak sekali tantangan.
Selengkapnya di Morning Tips.
Ini harus dibubarkan karena lebih ke tidak perlu ya.
Tahun ini mereka ada pemain asing lawan-lawannya.

Kesehatan orang di sini seperti apa dengan kondisi hidup di atas tumpukan sampah seperti ini?
Nah, ini sudah terbuka dalam pandangan kami Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Barat karena publik itu bisa mengakses sebetulnya begitu.
Dan terus mendukung gerakan positif yang suaminya lakukan.
Yang bikin jelek itu bukan karena persiapan yang jelek, karena ya fokus kita, mental kita, karena kita masih anak-anak muda gitu kan.
Semoga apa ya bisa menghibur kayak bubble tahun lalu, Cen.
Apakah sebenarnya kalau melihat juga dari harga minyak di pasar internasional dan lain sebagainya begitu.
Sama kita sendiri juga apa ya, kita memperbaiki, kita sendiri juga otomatis terperbaiki gitu loh.
Karena itu ruang pledoi memang diberikan seluas-luasnya.
Sayuran dengan bumbu khas. Tapi sebelum masak, saya mau keliling hutan kota yang berada di dalam.
Ini menandakan bahwa mereka ada para pendukungnya.
Kita kembali lagi tadi Prof. Prof menegaskan salah satu langkah yang kemudian bisa dilakukan oleh pemerintah pusat adalah
Bagaimana mungkin kita di negara di saat yang sangat di zaman yang modern.
Nah, itu yang dibutuhkan oleh anak-anak sebenarnya.
Ramuan jamu siap diracik dengan tampilan kekinian.
Sementara itu, Kepala Bidang Operasional dan Pemeliharaan BPJT Kementerian PUPR menyebut
Oke, berarti bisa kita bawa sekarang, Pak?
Bila ada kerusakan dari nefron tersebut,
Di 47 puskesmas yang tersebar di 23 kecamatan di Kabupaten Bekasi.
And also trusted vendors.
Hal itu dilakukan lantaran target penerimaan pajak parkir.
Ditambah saat itu ruqyah.
Karena di Kecamatan Cugenang ini sendiri mayoritas topografinya adalah seperti perbukitan yang juga mengalami longsor.
Tempat lembab sih dan kotor.
Terlebih dahulu karena butuh transisi waktu, kemudian juga tadi kebutuhan daripada produk-produk impor.
Memang pada lingkungan yang
Tapi terus apa lagi selain itu, Sisil? Yes.
Pada dasarnya desktop atau laptop memiliki kelebihan dan kekurangan masing-masing.
Lalu kemudian bersedia untuk
Lebar jalan setapak di kampung ini tak lebih dari 1 meter.
Beda halnya dengan kelinci yang kecil atau medium.
Nah, coba lihat selama ini cara belanjanya seperti apa.
Dalam mengurangi resiko seseorang terjangkit DBD.
Memang punya ide pengen bikin minuman yang kira-kira menyehatkan banyak orang.
Durasi zikir bisa mencapai 30 menit hingga 1 jam.
Membayar premi asuransi tiap bulannya.
Selain karena ukuran, juga daya tahan dari penyakitnya diklaim lebih bagus.
Ini kalau nggak dipelajari, kelangan obor nanti.
Orang gila dalam tanda petik tidak wajib.
Ya, selama ini kita sudah melakukan koordinasi juga dengan Kementerian Luar Negeri.
Ketika itu, para kusir pedati dari Padang, Bukit Tinggi, dan kota-kota lain di Sumatera Barat.
Oleh para produsen opak ladu di Desa Muneng.
Dan tujuan utamanya sih adalah gerakan literasi lingkungan.
Nah, sudah siap nih sate lilit dan lawar khas Bali.
Bisa diatur 30 menit selama 5 hari dalam satu pekan.
Di segmen ini, pemirsa, calon presiden masih akan menjawab pertanyaan yang telah dibuat oleh tim panelis.
Anda mengambil dari bonus, Anda pastikan bonusnya sudah turun, kemudian Anda ambil sepertiga, boleh untuk liburan.
Bagaimana kita akan merespon terhadap gigitan nyamuk yang ada Wolbachianya?
Mereka berpikir bahwa vaksin itu bukan menjadi hal yang wajib.
Tapi kalau Cantika sendiri juga tidak merasa di.
Sehingga kemudian kalau dari sisi finansial memang masih sulit menguntungkan karena kemasannya tidak dibuat dengan bagus.
Pada tahun 1982, pasar tersebut ludes terbakar.
Ya, saat ini keberadaan dokar sebagai sarana transportasi di perkotaan seperti kawasan Kuta dan Denpasar sudah sangat jarang ditemui.
Semuanya tentang mamanya yang sedih-sedih gitu ya.
Kita sudah ada satu link khusus.
Negara terutama Tiongkok juga penurunan ekonominya juga cukup signifikan nih, Mbak Leli.
Saya tahu itu sebagai penekanan.
Pada pagi hari, Ari pergi ke danau dan mengangkat jaring untuk mengambil ikan yang terperangkap.
Dua anak yang mengalami kekerasan itu seperti apa.
Ini prestasi yang harus terus dijaga.
Ya mungkin kita perlu kasih anti hipertensi.
Setelah 2 tahun ini sempat pause juga.
Ketika pemerintah memastikan bahwa untuk warga yang tidak mampu itu ada kemudahan akses dalam mendapatkan vaksin tadi.
Dan di sini sekitar lebih dari 85% kerusakan rumah-rumah warga terjadi, Iqbal.
Untuk menyampaikan temuan mereka pada saat pemilu kemarin?
Tapi ya kita lihatlah nanti, semoga dua anak dari Sulut itu bisa mengagetkan juga ya seperti di PON kemarin.
Disparitas harga jual yang cukup jauh ini membuat warga menyerbu Pertalite.
Oke, jadi bakteri Wolbachia ini adalah bakteri alami.
Atau kalau ternyata dia bisa berhasil menabung 1 tahun, berarti dia sudah punya sekitar berapa itu?
Itu saya rasa itu sudah memenuhi syarat untuk seperti ada kandungan proteinnya.
Dan kini meningkat dua kali lipat menjadi 300 galon.
Mungkin akan diambil alihkan dari tenaga lain kan gitu.
Untuk masuk sebagai peserta Y Combinator.
Salah satu pabrik kacang yang memproduksi belasan ton kacang Shanghai setiap hari.
Sisanya teknik, strategi, taktik itu berikutnya.
Yaitu raja adalah digantikan oleh putranya kan begitu.
Terutama daripada waktu kosong kan lebih baik kita coba terus membangkitkan semangat para fans basket. Ya, ya. Iya.
Bagaimana kita ingin produktivitas itu memang meningkat.
Kalau di sini saya fokus masalah kucing, penyiksaan terhadap kucing pun bisa diproses secara hukum, ada undang-undangnya.
Ketika saya harus nyicil utang ini tadi,
Karena sebenarnya di kepolisian sendiri mereka sudah punya.
Tadinya disiapkan 152 triliun.
Nah itulah di situlah kita orang anak-anak itu melihat, oh ini bapak saya kok jadi kayak seperti anak-anak ya.
Menteri Pelayanan Sosial Amanda Rishworth mengatakan.
Dengan pesawat atau ID penerbangan yang lain.
Bahwa saya akan bekerja, berjuang.
Dan bisa dijalankan atau dioperasikan dengan sangat smooth dan lancar, kira-kira begitu.
Pilihan jenis makanan yang diberikan oleh orang tuanya.
Dia merawat teman-temannya. Ini kan kemudahan dari Allah.
Dalam hal ini poros Ganjar maupun poros Prabowo.
Sementara untuk kepulangan atau arus balik yaitu pada 25 April dan 28 April 2023 dari Tanjung Emas Semarang, Pelabuhan Tanjung Emas menuju Jakarta di Pelabuhan Tanjung Priok.
Atap plafon yang rubuh akibat serangan bom bom.
Dan justru ini akan tumbuh di segala juru untuk memenangkan pertarungan. Ini kan.
Nah, itu yang saya rasakan ketika saya menangani orang-orang bermasalah itu.
Pada tanggal 19 hingga 24 April kemarin tercatat sebanyak lebih dari 3 juta pengguna KRL Komuter Line.
Anggaran pendapatan dan belanja negara atau APBN.
Sepatunya gede banget tuh.
Putra bungsu Presiden Joko Widodo, Kaesang Pangarep, dikabarkan menyusul jejak serupa.
Setelah masuk, Anda akan disambut dengan udara sejuk dan rimbunya pepohonan.
Sendiri gitu. Itu takut yang
Berarti kan seharusnya dia dalam pengawasan khusus.
Itu kan iya kalau boleh dibilang setengah kekuatannya hilang gitu ya.
Pemerintah menilai warga Jabodetabek saat ini membutuhkan moda transportasi yang praktis.
Punya nggak CCTV di tempat-tempat blank spot?
Jadi kalau pet shop saja misalnya di ruko itu udah berat.
Herdiansyah Hamzah mengatakan ada semacam dugaan intervensi dari istana atau Presiden Jokowi terkait Firly ini.
Jenis makanan yang dihangatkan biasanya jenis makanan yang bersantan.
Kesuburan.
Karena tadi ada kenaikan harga gitu ya Iqbal ya.
Ya sayang aja gitu Fernando gak dapet menit gitu.
Lagi atas analisa Anda di CNN Indonesia Newsroom.
Kami siap untuk melakukan itu ya.
Itu juga benar-benar sebetulnya memerlukan waktu yang cukup panjang, Mbak, untuk kalibrasinya.
Lalu ada siswa senior diberi kuasa gitu ya.
Berarti Bung Ridwan sendiri besar mah di Surabaya.
Jika kondisinya buruk dan terancam jatuh ke tanah, ia tak segan mengikat kembali menggunakan ijuk agar anggrek tersebut dapat terus menempel pada inangnya.
Oke. Ya, Pak. Silakan, Pak.
Sayur sayur yang disedekahkan biasanya adalah jenis sayuran yang produksinya berlimpah dan sedang mengalami penurunan harga.
Dari kota yang juga dikenal dengan kejulukan Kota Tahu.
Diharapkan nanti petugas yang dilatih itu bisa mentransfer ilmunya ke masyarakat.
Maka pada saat yang saya tanya pertama adalah, berapa gajimu? 300.
Sebenarnya kenapa kepikiran buat bentuk Facecam Percussion?
Menurut saya direstui oleh Presiden Jokowi dengan apa yang diyakini oleh Ibu Mega yang jelas berbeda.
Kemudian suruh duduk dikasih mic itu beda sekali.
Dapil DKI Jakarta 1 dari Partai Demokrat.
Merasa nyaman dan kita dekat dengan waktu berbuka.
Dari situ kita masukkan 16 digit.
Di Indonesia, kedelai hanya bisa ditanam ketika musim tanam ketiga, yaitu ketika musim kemarau.
Jadi untuk menjangkau, iya, mengcover, dan alhamdulillah itu memang.
Perusahaan pemberi pekerjaan juga sering meminta.
Namun dalam perkembangannya terjadi proses jatuh bangun.
1 meter, nanti akan dibentangkan hingga panjangnya dua kalinya. Jadi dia akan lebih tipis. Tapi diminyakin dulu wadahnya.
Dalam hal ini komunitas yang diwakili adalah komunitas agama.
Gini, sebenarnya sih ada niat yang baik sebenarnya dengan ada jalur ini.
Khawatir dengan penurunan populasi krill Antartika.
Maksudnya lepas aja kalau masalah basket mah pasti dilepas gitu.
Memasuki tahun baru 2024, perkembangan dunia teknologi diprediksi akan terus mengalami perkembangan dan peningkatan yang signifikan.
Kalau kayak sarapan ya Mbak ya.
Sepasang barongsai ini beraksi di hadapan penonton di alun-alun kota Stabat.
Tahap selanjutnya adalah dikukus.
Ajarin dong Mas gerakan-gerakan dasarnya biar lari itu kita jadi efektif gitu.
Harus tetap semangat dan optimis kembangkan potensi kita.
Yang berada pada level-level berbeda, apa ya, banyak begitu.
Desa wisata Nepal Van Java kini mampu mempekerjakan sekitar 250 warga.
Saat anak-anak bermain, guru-guru menyelipkan pesan mengenai pentingnya menjaga kebersihan lingkungan sekitar.
Depresi di sepanjang film.
Kalau suami saya mungkin karena beliau masih agak batuk ya.
Nah, komitmen apa yang diharapkan dari mereka?
Karena bingung nih antara budaya, antara kreatif.
Tapi dalam persepsi masyarakat seharusnya itu.
Begitu pula bagi Mujibur Rahman, laki-laki berusia 52 tahun yang akrab disapa Mang Ujib ini.
Asalkan tidak terlalu berlebihan.
Ikatan Dokter Anak Indonesia mengungkapkan.
Oh, itu dia yang bikin bedanya ya.
Hari Raya Fun Day kita laksanakan pada tanggal 20.
Ini adalah sesuatu awal mula dari suatu siklus.
Masih banyak yang usia pelajar tidak meneruskan pendidikannya ke jenjang lebih tinggi.
Ditemui usai wawancara di program Rumpi No Secret Trans TV Kamis siang,
Waktu flag off, tas, begitu lari, kilometer pertama, euforianya kan ke bawah nih, Mas.
Lainnya melalui sosmednya masing-masing.
Agak berbeda nih kita. Mungkin teman-teman yang udah sering nonton IBL.
Sementara fraksi Demokrat menyetujui dengan catatan.
Kenapa sih harus pakai si tempat bekas telur ini nih?
Atmosfer-atmosfer tersebut jarang dirasakan secara langsung.
Biasanya sampah seperti ini, saya tidak menyangka ternyata punya nilai rupiah.
Karena secara simultan juga pemerintah akan terus memberikan pelayanan kepada pengungsi yang ada di sekitar lokasi yang terkena dampak paling parah seperti Kecamatan Cugenang.
Jadi uang bukan segalanya. Banyak uang belum tentu juga kepilih.
Even a leopard seal, which most people associate as just being a voracious
Politik itu juga penting untuk kemudian membangun kira-kira agenda strategis nasional apa yang
Museum Bahari Januari 2018 silam pernah mengalami hal serupa.
Apa ya, awalnya tuh lumayan dekat.
Saya yakin 100% tingkat kekerasan itu akan semakin tinggi.
Berarti anak-anak kita dititipkan nih 1 kali
Begitu diminta gimana caranya mereka gelagapan juga.
Kita penasaran juga apakah pihak-pihak luar yang biasanya dilibatkan dalam.
Kemudian juga hewan-hewan kecil kan banyak pemakan serangga yang di alam itu.
Baca saat menjadi relawan, Endang berhasil menjadi seorang wirausaha di desanya.
Delay atau tertundanya keberangkatan pesawat begitu lama.
Namun penambahan perangkat set-top box yang mengeluarkan biaya lebih.
Yang bisa kami temukan di kampung kami sendiri.
Yang ketiga, coba lihat yang diuntungkan.
Oh ya, oke, boleh, boleh. Kita akan bicara soal teknik dasar berlari gitu ya, Mas ya.
Karena di sini titik di mana risiko terjadinya shock pada pasien denggi menjadi lebih besar.
Nah, itu tahun lalu kan kondisi dengan saat sekarang pasti berbeda dengan adanya cuaca ekstrim.
Selama mereka melakukannya dengan integritas yang baik gitu ya, saya kira tidak ada masalah gitu.
Masalahnya bukan tidak tepat penanganannya, tapi apakah bisa dikenali dulu.
Krill memakan fitoplankton yang menyerap gas rumah kaca di permukaan laut.
Siapa sangka minuman yang dikemas ala kekinian ini adalah jamu.
Pengurangan konsesi pajak pendapatan yang lebih tinggi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Baik dok, kalau kita bicara mengenai ISPA sendiri, trennya seperti apa dok saat ini?
Sari yang ditawarkan memiliki beragam macam model dan warna.
Yang mirip-mirip Bali dan Jogja.
maka Anda berhak melakukan pengisian.
Pada 2007 persentase obesitas 10,5% dan meningkat dua kali lipat menjadi 21,8% pada 2000.
Dengan cara memenuhi suplai bibit dan pupuknya.
Wage growth, combined with falling home ownership.
Dan ternyata waktu kami sendiri datang ke pasar gitu ya, pedagang itu nolak.
Banyak spot wisata yang tersaji di kota yang terkenal dengan apel dan kesumannya ini.
Yang merupakan rangkaian kegiatan.
Banyak masih ditemukan produk impor dijual melalui online shop.
Saya ya, kayaknya tiap hari mau pergi ada aja yang susah ditemuin, apalagi kalau buru-buru kayak gini. Baju.
Ini yang sedang jadi paradigma utama yang harus kita hadapi.
Kita akan membahas seperti apa kebutuhan gula dalam negeri dan harga gula kian melambung, impor mahal menurun.
Singkat saja Bang Yos, bagaimana saran dari Bang Yos kepada pemerintah dan juga masyarakat tentunya
Karena kan sekarang gini, banyak banget anak-anak muda yang ketika ditanya mau apa mungkin.
Asal siapa pun yang mencalonkan diri mempunyai passion yang cukup kuat untuk Indonesia.
Mungkin bisa sharing dengan teman-teman.
Sehingga hal-hal yang muskil itu benar-benar tidak ada yang muskil bagi Allah.
Nah, tapi ini juga harus diusut nih.
Kalau untuk perhimpunan kita mahasiswa Indonesia yang di Milan,
Apa sih yang menjadi motivasi Arya untuk ya bisa dikatakan ingin berat badannya turun walaupun secara anak-anak kan belum kepikiran ke arah sana kan dulu?
Satu dari tiga pengungsi dan perempuan migran.
Iya. Oh, apalagi Greens ya. Greens tuh di posisi guardnya PJ tuh sangat numpuk tuh.
Mujib menilai selain lebih menguntungkan bertani tanaman holtikultura dan beternak ayam, sapi, serta ikan.
Sebuah organisasi pemuda lain di Australia untuk membuat atau membuat acara di mana kita mengundang peserta untuk mendiskusikan pemilu yang akan datang bulan depan.
Tahun 2024 akan menjadi tahun di mana teknologi AI akan masif digunakan oleh banyak pihak.
Sehingga kalau LRT ini menggunakan GOA 3 bisa jadi memerlukan waktu akurasi penyetelan kalibrasinya sampai 1 tahun penuh misalnya atau lebih.
Itulah kenapa yang sejak awal saya juga dorong bagaimana misalnya konsolidasi laporan keuangan pun.
Dalam mencapai pembangunan Indonesia yang berkelanjutan pada masa mendatang.
Mobil yang cocok itu adalah mobil yang mempunyai posisi mesin ada di depan dan
Tadi Mas Ridwan Habib menyatakan seperti itu.
Nah, kalau industri basket ini bergulir, tentunya nanti kompetisi akan semakin apa namanya, semakin
Ketika dicari di Primbon.
Pemilu, lembaga hingga masyarakat harus
Nah, itu secara khusus bisa mengancam.
Tidak dilakukan check in manual begitu di check in counter seperti itu.
Itu bahkan kalau lagi ekstrimnya banyak sekali produksi ikannya.
Mungkin karena mereka udah punya kesempatan bermain yang cukup.
Transportasi publik di Jakarta sebenarnya cukup banyak diminati.
Ya, tapi ada yang diterima di Amerika.
Jadi tentu saja ada potensi itu.
Dengan cara ini masyarakat bisa lebih dimudahkan dengan satu tarif dan satu kali bayar saja untuk menggunakan berbagai moda transportasi.
Atau karena Indonesia kaya dengan matahari ya.
Banyak yang semakin produktif ya, Bu. Banyak hal yang harus kita lakukan juga.
Atau memastikan kalau alamatnya benar.
Bangunan ini awalnya dimiliki oleh keluarga Pangeran Thailand bernama Paribatra.
Berlokasi di Menteng, Jakarta Pusat.
Wisatawan akan diajak mengelilingi beberapa destinasi di kawasan ini.
Pada dasarnya sebenarnya masyarakat secara arif dahulunya.
Mahasiswa semester 8 Teknik Biomedis Sekolah Teknik Elektro dan Informatika ITB ini menyampaikan bahwa dirinya sudah meminta keringanan biaya UKT, namun ditolak pihak kampus.
Akan bahas sebenarnya prediksi sama ulasan lah ya Chen ya.
Bakteri bisa merusak sistem pernapasan, jantung hingga syaraf.
Cepet-cepet susulan, dia numpuk banget sebenarnya susulan gitu.
Prinsip-prinsip dan azas-azas pemilu.
Berarti tidak normal ya Bu ya? Karena sangat drastis.
Jangan sampai merasa, waduh.
Si anak tetap bisa mendapatkan ijazah secara legal.
Untuk mengetahuinya, marilah kita simak rangkuman Bapak Riki Kusumo.
Kecelakaan ini mengakibatkan seorang tewas dan 19 lainnya terluka.
Cuman ya kita nggak sempat berpikir lagi karena tujuannya kan cepat-cepat ke rumah sakit gitu, segera ke rumah sakit gitu loh.
Khawatirkan sebetulnya orang nggak paham dengan fasilitas itu.
Yang menjadi bagian dari Taman Nasional Gunung Merapi tak jauh dari rumahnya.
Jadi bukan saya saja nih yang ternyata suka memanaskan makanan untuk dikonsumsi lagi.
Iwan Hermawan, Indra Raharja, Jakarta.
Tidak melakukan analisa yang tepat.
Tadi dikatakan kan ada pertunjukan-pertunjukan.
Tapi kalau untuk jamur itu enggak.
Akuakultur adalah industri pangan dengan pertumbuhan tercepat di dunia.
Di sela-sela kesibukannya, ia selalu menyempatkan diri hadir ke TBM Bina Kreasi Muda bersama relawan lain untuk mendorong misi mulia Rohman Gumilar.
Di luar tahun politik, pesanan percetakan biasanya untuk memenuhi permintaan institusi negeri.
Lu kan nerusin karir lu di basket di Ubaya gitu.
Dia semacam menghubungkan antara pihak Kementerian Perdagangan dan pihak korporasi.
Semoga indikasi indikasi yang terdahulu itu ada ketidaknetralan aparatus aparatus pemerintah.
Jangan heran, penyajian jamunya yang unik dengan ditumbuk dan diseduh langsung di dalam gelas.
That it's the right level for you. Then.
Dan ada lagi yang satu kerupuknya di sini free.
Kita begitu melihat ramainya.
Apakah benar Presiden Soekarno telah mengambil kebijakan yang mendukung pemberontakan G30 SPKI itu?
Australia, pendengar, belum pernah mengadakan referendum selama satu generasi.
Iya, jadi itu saya ngelihat di sini kayaknya tuh apa namanya, seger banget gitu loh di mall.
Kita juga bisa ciptakan brand fashion kita sendiri.
Saya akan ke Pak Rio, Kepala Kebijakan Fiskal Kementerian Keuangan.
Kemudian ada kejahatan ITE kalau nggak salah.
Maksudnya kan akhirnya selama ini kita nggak get real.
Oh, artinya jadian kalau bisnis.
Sehari-hari bekerja sebagai nelayan.
Inilah suasana pencarian korban yang tertimbun longsor di Desa Cijedil, Dusun Cigenang, Cianjur.
Membuat rekening tabungan khusus liburan atau deposito dan tabungan berjangka atau reksadana sebagai pelengkap tabungan liburan gitu, Mbak?
Karena bagaimanapun ada putra beliau yang menjadi pendamping presiden calon wakil.
Kalau di misalkan untuk lingkungan lingkup di negara Indonesia ini ya.
Mereka tenaga honorer sendiri secara pribadi.
PKI, kemudian komunisme, kemudian isu bahwa Presiden Jokowi dianggap tidak muslim.
Ada Bang Iwan dan juga dari pengamat sepak bola nasional ada Bungkus.
Apa itu? Menunda kenikmatan, terus dia tidak memiliki kemampuan untuk membuat dirinya dia tuh merasa secure.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Yang kedua, ketika negeri-negeri Arab melakukan embargo minyaknya.
Sering datang ke rumah, saya kasih makan dari yang tadi belekan, matanya ketutup, ya penting.
Bergulir. Jadi sedikit demi sedikit, step by step.
Selamat malam di Jakarta, sore di sini di Amman.
Terus kita melihatnya sebagai barang yang punya value lagi nih untuk dipakai lagi, atau ada aspek kecantikan atau beauty dari barangnya itu.
Gimana caranya supaya menjaga berat badan kita saat puasa ini?
Nah, lalu kalau menurut kami gitu ya, kalau melihat kejadian apa kekerasan ini kenapa kerap terjadi?
Tapi festival untuk yang tahun kemarin.
Apa pun bentuknya itu oposisi yang konstruktif.
Dengan mencuci pakaian mereka sendiri menggunakan mesin tersebut.
Komunikasi soal bagaimana perspektif itu.
Karena suatu saat gue pindah tim.
Ya, terus kita tanam atau kita kubur itu supaya kita tidak membahayakan ini.
Nah, nanti kalau yang barbadensis itu warnanya kuning.
Dalam.
Bahkan ada yang berasal dari luar Jakarta.
Tapi kenapa kok tidak semua jadi content creator?
Karena gini Mbak Rifana, aku sorry Pak Abe, aku potong sedikit ya.
San Francisco juga dikenal dengan taman-taman indahnya, salah satunya di area Presidio.
Dan diperuntukkan bagi tokoh masyarakat, terus kemudian perwakilan dari komunitas, dan lain-lain.
Harga barang souvenir yang dijualnya berkisar dari Rp10.000 sampai Rp600.000 per buah.
Soalnya nanti kan orang pada tahu kalau di sana itu banyak anggrek.
Yang mengancam warga negara asing dengan hukuman penjara.
Ini kita ngomong soal politik yang benar-benar apa ya?
Tahun 1442 Hijriah atau 2021 Masehi.
Sehingga kemudian si virus itu tidak bisa menular kepada orang yang lain.
Jadi bagaimana para pelanggan ini.
Akibat penerbitan izin impor terlambat.
Tapi tidak setiap hari intens ke sini ya, hanya mungkin satu minggu sekali atau dua kali.
Berarti untuk kesempatan yang akan datang itu.
Tapi yang menyatakan tidak puas atau menyatakan menilai kinerja pemerintah negatif.
Agung juga menjadi semakin sadar akan pentingnya mendekatkan diri kepada Tuhan.
Ya. Oke, sip, ditungguin ya. Oke, sip. Oke, dah. Oke, rapi-rapi deh nih semua nih ya.
Pakai ini karena ada ini gitu.
Dan untuk menerapkan satu sistem yang baru.
Seperti ini. Pertama kali tahu sih dari IG ya, lihat dari IG, dari scroll-scroll IG aja.
Berkaitan dengan perubahan hormon kan gitu.
Firly Bahuri juga saya lihat melakukan semacam tangkisan atau juga mungkin bisa dikatakan serangan balasan.
Kita akan membahas apa saja catatan atas dibukanya kembali keran ekspor CPO.
I don't know, for me it's tantangannya kayak gitu.
Paling apa ya, orang tuh paling ngeh atau paling sadar kan mungkin di wajah ya.
Jajanan ini merupakan camilan khas Betawi yang berbahan dasar adonan tepung, telur, dan susu.
Dia mengatakan awalnya dia meremehkan terhadap kondisi parah yang dialaminya.
Dan jangan malu untuk meminta bantuan profesional. Mbak Cassandra, tanggapannya.
Jadi kalau untuk kucing kita 60 kilo makanan kering, kepala ayam kita siapkan 30 sampai 40 kilo.
Dan kali ini kembali lagi terjadi dan terjadi lagi.
Tapi ingat, negara juga punya kewajiban.
Permukaan ini kemudian menguap lebih cepat.
Ya, tentunya kalau kita lihat di sana.
Tapi justru ditanam di sini, dipelihara kembali agar populasinya di sini menjadi tambah banyak.
Apakah juga terjadi penundaan keberangkatan atau delay pesawat?
Sehingga mengakibatkan produksi dalam negeri juga berkurang dan beralih kepada impor.
Jumlah jemaah calon haji pada tahun ini yang melebihi 2 juta orang diprediksi akan menjadi rekor jumlah jemaah haji di Arab Saudi.
Dan memberikan motivasi kepada anak bahwa sunat itu tidak sakit, sunat itu menyenangkan.
Cantengan, ya, itu hal-hal.
Iya, kemarin abis episodenya Rico.
Mungkin kalau kita yang hidup, bapak-bapak yang hidup di Jakarta.
Itu maksudnya berarti ada akar yang bisa dimanfaatkan lagi gitu Pak. Akar ya.
Berhasil diidentifikasi. Sudah berhasil diidentifikasi dan jenazahnya sudah diserahkan kepada keluarga.
Nah, apa yang bisa dijelaskan? Lagi-lagi dijelaskan.
Dengan mengambil Elia Foster sama William Tinsley, mereka nggak mau gambling sih kalau menurut gue ya.
Yang pertama jenisnya ada Nata de Oliveira yang kemasan cup.
Jadi mungkin dalam logika masyarakat daripada rakyat yang dikorbankan, kira-kira gitu ya.
Dalam mengakali sistem zonasi di PPDB yang ada di Bogor.
Kita akan membahasnya lebih dalam ini bersama Azimatul Karima, psikiater dari Universitas Airlangga.
Biar ya, biar.
Jadi secara umum tentu saja kami mengharapkan.
Kita sampai kalau hari biasa kita sampai 200 sampai 300 mangkok, Kak.
Kita nggak tahu apakah ada dugaan suap di sana aliran dananya.
Boleh dijelaskan nih, kostum penari lengger itu punya arti sendiri nggak sih? Oke.
Nah, yang satu ini ada onde-onde.
Dari CME Fed Watch itu mereka ngelihat hari ini suku bunga itu dijaga nanti di bulan ini ya.
Dalam kondisi saat itu kita sudah sampaikan.
Kemarin ada satu penelitian dilakukan oleh university di Amerika.
Bahkan pernah ada seloroh, di bulan pun ada nasi Padang.
Adapun korban tewas, Jasa Raharja akan memberikan santunan sebesar Rp50 juta.
Oke, Mas Ridwan, artinya pelaku yang masuk kategori merah.
Di rumah sakit yang harus mendapat perawatan.
Banyak hal-hal yang harus masih dibenahi.
Terus kita ambil seperti ini.
Jadi kami juga berkomitmen bahwa.
Berbicara mengenai aksi kekerasan yang marak terjadi, apakah kemudian kita masyarakat awam
Jadi kan ya otomatis pertandingan juga.
Jadi penasaran, seperti apa ya pertunjukan tari topeng Ireng kreasi mereka?
Karena kemampuan belajar lansia itu menurun.
Sehingga kemudian ya bisa menghindari hal hal yang tidak diinginkan begitu ya.
Nasib serupa juga dialami oleh Iis.
Jadi kayak berkumpul semua excitementnya di sini.
Jadi 22.000 saja ya.
Kita kategori dia itu adalah gudang air.
Rasa rasanya kemudian ini bisa dimispersepsikan.
Halo, saya Merdi Sihombing dari Indonesia.
Daging domba yang telah dipanggang selama 5 menit.
Hari ini ternyata belum.
Harsa menjadi korban ganda, double victim ya.
Jadi kapal ini pernah mendaratkan pasukan RPKAD untuk pembebasan Irian Barat.
Soalnya gue mikirnya mau.
Siapa sih support system Arya gitu yang ngedukung gitu?
M20 merupakan salah satu rangkaian presidensi G20 Indonesia yang diinisiasi oleh United in Diversity dan Yayasan Anugerah Musik Indonesia. Can play a part by
Mulai dari kursi sekolah hingga lemari baju.
Dan belum ada tenda bantuan dari pihak BPBD kota maupun provinsi atau mungkin dari Kementerian Sosial.
Kita akan tag hari ini juga ya.
Tetapi kalau sudah siang, sore hari, bahkan malam.
Ada 500 ribu orang mengalami gangguan jiwa pada 2020.
Tentu ke depan tentu kita ingin bagaimana di pemasaran atau di hilir.
Deh. Waduh, dikit banget ya.
They face additional threats and additional susceptibility to control from people.
Dan apakah juga kebijakan ini perlu dievaluasi, Pak? Meskipun baru berjalan belum ada satu bulan, Pak.
Sehari-harinya Nendri dan Asep sudah saling berbagi peran dan tugas masing-masing.
Maka ketika itu masuk dalam dashboard kami.
Sana ke sini tidak terpantau. Wah, itu bisa potensial hilang.
Gempa bumi kerap terjadi di tanah air.
Kemudian ada lagi 7 hari sebelum hari H.
Menimbulkan citra buruk bagi para tamu.
Jadi ya nothing tulus aja begitu masuk IBL, ya udah.
Selanjutnya, pasang tali pengikat yang tersedia pada roda depan agar sepeda tidak terperosok.
Yang menunjukkan adanya kebocoran pada ginjal.
Namun juga mereka yang mengantar keluarganya melakukan perjalanan laut seperti Ibu Asiah dari Gresik ini.
Jadi itu ada beberapa aspek dan senang sekali melihat bahwa banyak sekali BUMN yang sekarang sudah mulai lebih terbuka.
Sekali proses pembakaran bisa menampung hingga 10.000 genting atau 10.000 batu bata.
Yang memperkenalkan jagat meta ataupun metaverse pada Oktober 2021 lalu.
Jadi aku menggambarkannya itu seperti malaikat.

Sudah benar-benar pasrah kepada Allah.
Romo Doni adalah satu dari sedikit orang yang memahami dan menjalankan falsafah Jawa.
Karena saya ingat beberapa waktu lalu pernah wawancara sama Pak Dubes.
Dan sepatu saya waktu itu sepatu sekolahnya bukan sepatu lari.
Namun menuju cuan yang menjanjikan, ada sejumlah hal yang perlu diperhatikan.
That they just have another sort of systemic barrier to overcome.
Kalau di sana ada aplikasi seperti itu nggak, Mas?
Kain kain ulos yang kemudian dimodifikasi.
Untuk mempercepat pemindahan dan pembangunan ibu kota Nusantara.
Itu adalah melakukan diskualifikasi.
Ya, karena sejatinya sepak bola kita itu menguntungkan.
Our food systems are very complex.
Kali ini saya akan mengajak Anda jalan-jalan ke pantai selatan Kebumen, Jawa Tengah.
Dan bagaimana ini kemudian dikatakan bisa efektif?
Biasanya kalau untuk race itu, apalagi kalau untuk maraton, saya pilih sepatunya itu yang udah ada carbon plate-nya.
Iya, operasi, sempet operasi pengecilan lambung gitu.
Mewakili hubungan manusia ke manusia.
Jadinya kita belanjanya itu dulu.
Sagu adalah salah satu makanan pokok bagi masyarakat di Indonesia bagian timur, terutama di Papua dan Maluku.
Yang bisa ditoleransi, tetapi ada yang tidak.
Namun Fajarian tak mengurangi intensitas permainan.
Jadi pengetahuan tentang anggrek kami bukan di bangku pembelajaran.
Meskipun sebagian besar dari 100.
Kita lihat informasi nilai gizi yang tercantum pada kemasan.
Industri sawit tidak hanya menguntungkan buat negara.
Oh, ini misalkan putra putranya si Lee dan Elisa itu misalnya untuk.
Pendapat berbeda disampaikan oleh Ali, warga Mampang, Jakarta Selatan ini menyambut baik migrasi siaran digital.
Dari lari saya bisa membanggakan kedua orang tua.
Di antaranya adalah pastikan Anda sudah melakukan online check-in terlebih dahulu.
Bagaimana strategi Belanda itu menghadapi Pangeran Diponegoro?
Tokoh-tokoh kaliber nasional pun dipersiapkan untuk menggaet suara.
Jadi menurut saya kita mau tidak mau akan melihat realita seperti itu gitu.
Salah satu jantung kehidupan.
Lalu seperti apa situasi terkini di sana dan bagaimana kondisi warga negara Indonesia yang berada di Israel?
Nah, tahun ini kita kolaborasikan.
Mbak Ibu ini menari sejak tahun 2007.
Lantas sebenarnya seperti apa ya gejala dan juga cara pencegahan difteri?
Sehingga membuat kelelahan para medis yang ada di rumah sakit di jalur Gaza.
Dianggap sebagai gulma. Namun sayur ini menjadi bahan utama kuliner khas Surabaya, yakni semanggi.
Iya, mungkin ya memang fokusnya di akademik.
Tuh, penarinya lagi siap-siap.
Dan juga mengenali gejala-gejala yang timbul.
Mungkin juga diperlukan suplemen-suplemen kayak vitamin dan.
Ini soal prokes dan soal aturan aturan yang terkait di ruang publik ini juga masih cukup ketat atau bagaimana?
Memastikan keamanan data pemain dan mencegah peretasan yang mungkin terjadi.
Dengan Retno Widya, penyintas COVID-19 dari Sidoarjo, Jawa Timur.
Hari biasa itu jualan di Pasar Pujokusuman, Mas.
Kan kira kira begitu, Rifana. Tentu tujuan pidato ini dialamatkan kepada kekuasaan.
Untuk anak-anak PAUD juga.
Dengan luasan hanya sekitar 3 kali 2 meter.
Ternyata menari ini susah ya.
Sangat disayangkan seorang Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Karena ya minta bantuan itu sama anak saya, tapi jadi kurang.
Berapa? Umur aku saat ini
Bisa pakai kapur, kapur ya, kapur yang ini biasanya bukan kapur barus ya, kapur ini.
Setiap hari dapur rumahnya sudah mulai sibuk sejak pukul 5 pagi.
Lalu daur ulang juga merupakan subjek bisnis yang lagi growing ya.
Memilih Gibran atau seperti apa?
Hak masing-masing negara untuk menentukan sikap.
Dan dalam hal ini termasuk di antaranya Bogor, Jawa Barat.
Subsidi sebesar ke 502 triliun.
Melihat lagunya dibawakan di Istana Merdeka,
Karena memang kontestasi di mana-mana pasti ada akhirnya. Ya.
Masa depan timnas Indonesia Patriots.
Kan tidak bisa, mari kita tunggu polisi, mari itu.
Supaya tidak terjadi kemacetan.
Apakah saat ini sudah ada upaya jalur evakuasi di lapangan?
Sebelum gempa terjadi, demonstrasi juga sudah selesai begitu.
Dan dengan adanya Aloe Land tersebut yang saya dirikan
Ini kan ada kegiatan-kegiatan olahraga, mungkin olahraga-olahraga ringan gitu.
Warga Australia kini memungkinkan mempunyai hak untuk menuntut atas pelanggaran privasi yang serius.
Untuk hasil yang lebih maksimal, garam dapur juga bisa dicampurkan dengan bahan lain.
Itu biasanya apa sih yang dilakukan oleh Mas Pipit nih?
Jadi kalau selama perawatan kita udah kasih edukasi nih, udah diajarin.
Baik, baik. Saya mau langsung ke Mas Bas.
Sejak 2022, Nanang membudidayakan ikan lele dengan sistem bioflok.
sementara kini jumlah perajin sandal yang didata asosiasi perajin sandal wedorong mencapai lima ratus tujuh puluh satu
Jadi kita untuk narik mereka kita agak susah.
Ya, pertama tentu kami menyampaikan duka mendalam ya pada keluarga korban.
Kalau kemudian situasi ini.
Dan periksa juga perkiraan cuaca.
Apa yang diajarkan Mujib di Sekolah Lapang Hijau Bakung Permai juga menarik anak-anak muda.
CFD Surabaya juga diramaikan dengan berkumpulnya sejumlah komunitas.
Kalau pengalaman paling ekstrim saya ini kalau pada berantem.
Maka dari itu pilihan terakhir yang kami pilih adalah untuk turun aksi menggeruduk ke gedung rektorat secara langsung.
Mungkin kalau yang pakai mesin cuci di rumah, nah bagian mengering bajunya itu di depan situ tuh.
Atau oh ada teman yang datang bermain di rumah.
Pemkot Depok menemukan penambahan kasus sebulan terakhir sebanyak 105 kasus, di mana 80% di antaranya berasal dari klaster sekolah.
Tapi di tengah itu banyak sekali lika-liku.
Dan karena itu nama program itu Language Exchange.
Dan juga mungkin meminta maaf kepada keluarga.
Itulah tadi rangkuman Bapak Riki Kusumo tentang bagaimana memerangi masalah.
Yang mana ada sekitar puluhan perempuan dan juga balita anak yang berada di lokasi tersebut.
Sekali lagi tugas beliau bukan membangun platform teknologi.
Lalu dalam prosesnya, tentu untuk mencapai 20%, partai-partai harus beberapa bahkan kawin paksa mengorbankan ideologi dan idealisme mereka, sehingga menurut saya oligarki nanti yang menang.
Bulan Zulhijjah atau Idul Adha selalu menjadi momen kenaikan omset bagi usahanya.
Berarti kurang lebih sama dengan apa yang sudah dilakukan oleh tim 01.
Yang diperkirakan terjadi bertepatan dengan cuti bersama pada 18 dan 19 April.
Iya. Kayak Karena at least kalaupun misal.
Sementara bagi masyarakat yang beraktivitas di dalam ruangan dan memakai transportasi publik.
Kadang-kadang dari anak-anak sekolah dari tingkat bahkan sampai TK.
Cuman yang aktif sekarang itu.
Masih memilih kendaraan pribadi daripada
Bisa menjadikan aspek yang sangat meringankan.

Segregasi sosial. Kita ingat di pemilu 2017 dan pemilu
Sekarang jadi saya lebih tahu karena di Titipku ada edukasi tentang.
Tapi sejauh ini masih tidak terjadi delay yang cukup signifikan.
Kondisi stresnya juga seberapa.
Tapi biasanya bahkan berkali-kali lipat, bahwa kalau misalnya dilihat di atas sana kan juga ada seng-seng yang menjadi atap rumah warga.
Sion kan kayak si Dede gitu kan gede tuh.
Karena semua sudah kebagian, kini giliran saya buat nyobain langsung.
Satu porsi nasi goreng Robert dihargai Rp20.000.
Mas Eko Chandra dan Mas Rama.
Kanza Tamarindora, Heru Dwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.
Mungkin perlu 5 tahun, ada yang perlu 8 tahun, ada yang mungkin perlu 10 tahun.
Ya kan, tapi SMA 1 selalu nawarin buat jalur prestasi, jalur prestasi.
Sebagian bantuan sudah disalurkan.
Inilah cerita anak petani dari Sulawesi Selatan.
Bahkan begitu gamblang, mudah diakses.
Penggunaan obat-obatan tertentu juga dapat meningkatkan risiko obesitas pada anak.
Sehingga kami adakan satu apa namanya, komunikasi.
Pandemi dengan segala aturannya membuat pengunjung mal menurun tajam.
They might not have as much wiggle room anymore.
Dan itu linearitasnya cukup tinggi sampai ke presiden.
Mereka melihat bahwa ini memang menjadi mudik yang menyenangkan bagi mereka, yang berkesan bagi mereka karena bisa memberikan kenyamanan.
Tim peneliti yang dipimpin oleh David Green telah mengembangkan alat data baru.
Awalnya manajemen ya, pasti bisa.
Tapi itu udah lebih
Navigating a complex service system at the point of crisis is a challenge for anyone. Doing so when you're new to Australia, speak little or no
Masih ada yang atos atau keras.
Jadi abis gajian pengen ke sini.
Mengambil dan memperlihatkan subtema yang dipilih.
Kalau udah ada kemauan, ya pastilah ada jalan gitu.
Dan tak lupa warga juga di sini berkontribusi.
Semua media untung ikut membahas.
Tren yang terus berkembang membuat tiga pendiri merek Kami Idea.
Plus sebagai anti air.
Bahkan Kang Gum itu kan tidak hanya membantu yang sifatnya di desa ini saja.
Baik terhadap pengunjung ataupun pengelola pusat belanja.
Kita tahu dia ini sudah dua periode.
Kalau yang kasar seperti ini Rp12.000 per kilogram.
Kapan kita memutuskan ini disimpan atau enggak gitu.
Seperti yang disampaikan oleh Pak Rio tadi.
Itu bisa memimpin satuan satgas yang dia juga menindak kejahatan-kejahatan tertentu gitu ya.
Tapi juga dapat menimbulkan dampak buruk bagi kesehatan tubuh.
Para pekerja yang sudah sehari hari menambang tanah liat di sini.
Karena ya kalau kerja di festival.
Baik, terima kasih Pak Iing dan juga Pak Sudaryatmo.
Setelah adanya gejala atau kontak erat dengan pasien COVID-19.
Jadi kita tahu ada beberapa kategori subjek yang menjalani puasa.
Karena di Balikpapan itu yang sekolah Katolik.
Dan campuran larutan tepung kanji yang sudah dicampur bawang putih giling.
Ridwan menyebutkan bahwa sekarang tantangannya ketika kita harus meringkus pelaku teror ini jauh lebih sulit.
Dan vitamin seperti sayur dan buah segar untuk mengurangi resiko kolesterol dan darah tinggi.
Udah kira-kira 15-30 menit.
Mungkin saja itu menjadi salah satu upaya yang dilakukan oleh para fans untuk membeli tiket.
Jadi ini aturan macam apa?
Atau memang tidak berdampak apa pun atau bagaimana?
Artinya dalam selama ini pendekatan pendekatan kepada kelompok teroris.
Padahal mereka tersebar di mana-mana.
Nah, support yang seperti apa sebetulnya yang bermanfaat ya?
Seharusnya tentu ada proses untuk menjadi lebih baik.
Sebagai perempuan Indonesia yang jalan di runway.
Baik, kalau kita bicara panas terik atau cuaca panas tadi,
Udah pada latihan, anak-anak mereka tiba-tiba dibatalin.
Dan itu juga tidak kalah terhormatnya menurut saya.
Semoga puasanya lancar sampai nanti hari kemenangan Idul Fitri.
Bila terdapat aktivitas vulkanis yang perlu mendapatkan perhatian masyarakat,
Yang dulunya kalau di sini Pak, kalau nanam lombok, nanam cabai itu kadang-kadang tumbuhnya rumput.
Kurva yang dirancang oleh Kementerian Kesehatan. Berat badan si kecil yang lebih dari rentang tersebut.
Surokim Abdus Salam, peneliti dan pengamat politik Universitas Trunojoyo Madura.
Semua contoh-contoh yang tadi ceritakan itu bukan artisnya.
Udah umurnya kan ya 10-12 tahun itu ya.
Bisa menjadi.
Tapi 2 hari lalu DPR kemudian.
Kalau mau buka bisnis brand fashion harus punya latar belakang sebagai fashion designer.
Mulai dari penurunan fungsi pada otak,
Yang punya sistem yang bagus.
Untuk mencegah dan menunda komplikasi yang memunculkan penyakit kardiovaskular.
Dikiranya kondisi gangguan pada
Memang tren ya, apalagi ada komoditas seperti perkebunan kelapa sawit.
Turbulensi ini mengalami peningkatan.
Karena biasanya digoreng-goreng, manis ya. Kemudian juga banyak fast food di sekitar kita kan yang makanannya cenderung tinggi kalori.
Bekerja bersama dengan dinas.
Untuk jasanya per ekornya dipatok dengan harga antara Rp15.000 hingga Rp35.000.
Jadi analisa untuk tahunan sebenarnya dari sisi metafisika itu banyak ya.
Begitu, baik, terima kasih untuk himbauan yang bermanfaat bagi semua pihak.
Gitu, kita nggak boleh acuh gitu.
Andaikan pemerintah lumayan menganggap fashion itu adalah hal yang penting gitu.
Maka kalau kita sudah merencanakan terlebih dahulu, bahkan membeli tiket terlebih dahulu, hal-hal seperti itu bisa dihindarkan.
Apa urgensinya ini, Mas Bas, PDI Perjuangan meminta negara melakukan hal itu?
Kebetulan kalau dulu mah itu kan saya di Bandung.
Jadi selama ini perwira itu dari awal ya.
Sepeda non lipat yang bisa menggunakan troli ini maksimal berukuran 180 x 120 x 70 cm.
Bukankah ini bisa membantu atau mendorong gitu?
Pas masuk SMP, tahu kalau ternyata basketnya bagus.
Yang misalnya sekarang sedang ditunggu adalah apakah pertemuan pendahuluan Mbak Puan dengan Pak Prabowo akan terjadi dalam waktu 1-2 hari ke depan.
Nah, berpuasa itu benar nggak sih bisa memangkas lemak?
Karena pengunjung pun belum paham bagaimana tata cara meminjam buku.
Tahap selanjutnya, Balai Wilayah Sungai 1 Sulawesi Utara.
Atau komoditas apa yang sesuai dengan iklim Gunung Kidul.
Hal-hal yang seperti itu bisa termasuk faktor.
Kalau isunya adalah bicara tentang
Dan juga ada yang besar.
Karena ini sekali lagi sangat memprihatinkan kita.
Kayak New York tuh gayanya streetwear, street style.
Jadi memang itu harus desainer mesti pinter ya.
So aku bisa baca not balok, soalnya dulu pernah ikut, maksudnya pernah les organ, pernah main organ juga.
Harga daging ayam potong naik dari Rp35.000 menjadi Rp40.000 per kilogram.
Di antaranya pembunuhan di apartemen di mana pelakunya terekam kamera pengawas mengangkut jenazah korban dengan troli dan menaiki lift.
Kita bisa lihat tuh kepalanya.
Namun beban peraturan harus diminimalkan.
Kalau soal aturan dan prokes yang berlaku di sana.
Kita mencoba untuk memperkenalkan produk kita, terutama event bazar UMKM, itu kita stok.
Kalau dari salah satu video mengatakan.
We declare apa itu Palestine independent state.
Main lepas, main apa adanya sebagaimana yang mereka tunjukkan sejak penyisihan sampai semifinal.
Januari mereka mempunyai stok 40 ribu ton.
Tapi misalnya pertemuan tiba-tiba Pak Prabowo datang ke Teguh Umar, ketemu Ibu Mega.
Nah, selain dengan ini kan tumbuhan paku ya Pak untuk.
Ya, baik. Tentunya kita berharap agar bantuan bagi para warga yang mengungsi ini bisa segera dapat tersalurkan.
Dan itu yang selalu kita lindungi. Nah, lalu 20%.
Jadi mungkin Mas bisa bayangkan masuk ke hutan. Di situ banyak orsidase. Pasti indah seperti pakai mahkota hutan itu sendiri.
Hanya permasalahannya karena kita tidak bisa mengelola kompetisi kita ini dengan baik, posisi kita di mata AFC itu pun juga tidak bagus kompetisi kita.
Meski peluh mengalir, semangat pria 55 tahun ini tampak masih membara melayani para penumpang yang akan menggunakan jasa kapal Roro.
Adapun bagi masyarakat yang tidak memiliki ponsel,
Yang mungkin sekarang juga tersedia di Indonesia.
Saudara Gibran Rakabuming Raka.
Perlu ada tindakan-tindakan yang bertanggung jawab.
Namun, bukan hal mudah bagi seorang lanang untuk menjadi lengger.
Jadi market melihat dari hal ini.
Sejarahnya itu kan sudah meraning setiap tahunnya itu.
Kita sudah mengeluarkan instruksi kepada seluruh cabang PMI Indonesia.
Memang harus sabar, Pak, kalau untuk menjadi petani.
Sejak zaman kolonial Belanda dan menjadi siklus 20 tahunan.
Ah, nggak deh gitu. Kayaknya nggak ada.
Nah, kalau bisa digambarkan juga nih ya, Iqbal dan juga teman-teman, bahwa di sini memang ada banyak sekali ikan-ikan.
BYO yang berarti bawa minuman Anda sendiri.
Bukan di tengah kota atau di pinggiran desa, melainkan di hutan, sehingga kelestarian anggrek di alam tetap terjaga.
Nah, bagi Anda yang kebetulan mampir ke kota Semarang, tak ada salahnya menjajal racikan rempah berkhasiat ala Mbah Jo.
Ukuran lu 166. Berarti lu dari kecil udah pede ya, gak takut ya badan lu kecil ya main basket?
Khusus di luar struktural Polri yang akhirnya dibubarkan.
Mengawasi mobilitas warga di lebih 20 pusat belanja.
Artinya saya sudah terlalu banyak klimaksnya gitu.
Usaha UMKM juga mereka masih menggunakan minyak curah.
Konstruktif sebagaimana selama ini dikonstruksikan.
Jadi kalau punya dua-duanya, ini akan saling melengkapi.
Kemudian berlanjut, pada tahun 2003 MPR membuat ketetapan MPR yang terakhir.
Kecoa bahkan telah menjadi camilan favorit keluarganya.
Tentu ya sangat jelas ya ada dinamika gitu.
Oke, berarti nanti kita pengen ngobrol juga sih.
direnjikan dr awang serta
Dan dia punya rumah di Jakarta, punya keluarga.
Jadi kalau misalnya kita lagi pilih-pilih seperti ini.
Lebih lama ya tentunya dari Indonesia.
Dan menjelaskan kepada teman-teman.
Gitu ya. Karena buat kesehatan diri kita juga dan lingkungan kita.
Karena nggak mungkin dengan membersihkan saja itu nggak cukup.
Capres dan munculnya poros baru koalisi.
Dan ini statement kedua dari gue nih, Chen.
Namun perpaduan teknik memasak dalam dua budaya yang berbeda juga bisa dikategorikan sebagai kuliner fusion.
Stop. Mengganggu, sangat mengganggu, sangat mengganggu industri dalam negeri kita.
Mana ikan yang segar dan daging yang segar, ayam yang segar.
Bahkan Kementerian Perhubungan sendiri memprediksi tahun ini akan ada setidaknya 120 juta lebih.
Lantas di mana posisi CNN Indonesia dalam isu Palestina? Bergabung bersama kami malam hari ini pemimpin redaksi CNN Indonesia, Titin Rosmasari.
Sedangkan bagaimana masyarakat itu sendiri bisa masuk ke dalam kartu keluarga seseorang.
Asosiasi puncak yang mewakili industri kosmetik di Australia, ACORD.
Walaupun banyak orang yang beranggapan dengan merebus pakaian bekas dengan air panas saja dapat menghilangkan jamur, bakteri, dan virus.
Orang mengatakan di luar sana gila parah.
Atau mungkin sebenarnya itu masih long way to go.
Bagaimana kita punya pejabat publik yang seenak enaknya saja.
Meskipun mereka sedikit di atas kita dalam hal kerjasama tim.
Pentingnya pendidikan terus digaungkan di Desa Kadakajaya.
Dalam artian tidak lagi terbatas seperti hari ini.
Atau mungkin ada yang dipengaruhi.
Ya, semoga customer merasa nyaman, terus merasa bisa makan dengan harga murah tapi tidak murahan.
Iran meluncurkan ratusan rudal dan juga drone sebagai serangan balasan terhadap Israel.
Jadi memang kami sudah berpengalaman ya untuk mempersiapkan vaksin.
Bagi saya, ini cukup menguras keringat.
Sekaligus tempat rehabilitasi sosial ini.
Merujuk data Dinas Tenaga Kerja Kota Bandung hingga 2021, jumlah pekerja di Kota Bandung ada 1.185.623 orang.
Terus setelah itu kayak, setelah itu kan aku udah pernah timnas 2 kali, ASG 2 kali sama Seaba 1 kali, 3 kali berarti ya.
Soalnya saya juga masih baru mulai lari juga, belum yang terlalu rutin yang gimana juga gitu.
Anda harus tahu Anda maunya yang mana.
Belakangan ini stok makanan segarnya hanya bertahan beberapa jam saja.
Kenapa kita tidak lakukan juga khususnya penyidik terapkan hal itu kepada Ketua KPK Firly Bahuri gitu ya.
Tapi mungkin lu bisa ceritain sedikit gitu, maksudnya gimana lu akhirnya bisa ditawarin untuk ke Sinlui gitu?
Terima kasih Mas Yance Arizona atas analisisnya, Ketua Pusat Kajian Demokrasi.
Ya, kami memang mendapat informasi bahwa selain juga nanti Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Yang Anies jadi kuat.
Tapi kalau diambil anaknya, Udah pasti dukung Ganjar. Ya, udah pasti dukung.
Secara sosiologis terhadap anak. Yang kedua, kerap persoalan ekonomi yang menjadi trigger, ya, di mana
Plak ini sangat berbahaya karena zat lain akan terus menempel dan membuat plak semakin besar.
Yang pertama memutus bahwa prosedur penetapan tersangkanya itu.
Salah satu ciri khas rumah yang dibangun di Jalan Cipaganti adalah
Diperkirakan pasar kemungkinan apakah The Fed masih berani naikin bunga.
Terima kasih atas masukannya.
Kewajiban untuk melakukan monitoring.
Ada divisi education, divisi pendidikan.
Secara politik dengan PDIP. PDIP memutuskan Ganjar Mahfud maju, tapi kan Jokowi merestui Gibran. Jelas.
Rumputnya sudah bagus, sudah siap untuk menghelat berbagai macam ajang.
Community that will be very damaging for us socially, economically, and also for the health of our democracy.
Pencegahan dan pengendalian obesitas pada anak dapat dilakukan dengan cara mengenali tanda anak lapar dan kenyang.
Ada oknum-oknum yang rakus yang kemudian menyumbat saluran itu semua.
Dua varietas inilah yang lazim dimanfaatkan menjadi.
Termasuk mungkin daging-daging yang sudah tidak kita perlukan itu bisa kita buang seperti itu.
Semua elemen kita untuk Palestina.
Gua jamin efektif banget tuh ya, kumpul video ya.
Mengalami gangguan kesehatan mental.
Kalau sudah di habitat, mengapa kita harus ambil budidaya kan?
Bahkan nih yang berangkat semua ke Sydney ini.
Bawa ke rumah sakit jiwa.
Jadi menggandeng City Council setempat itu maksudnya.
Keempat, waspadalah jika ada aplikasi.
Selamat pagi, Pak Yuda.
Ataukah ini sebenarnya hanya gimmick semata?
Sawah ya, jadi berasa di Ubud, tapi ini tuh.
Lalu merantau ke Jakarta dan saya itu memiliki keinginan.
Itu adalah peristiwa peristiwa yang sengaja dicuplik sebenarnya.
Basketnya ya begitulah namanya.
Ini kita boleh nih Bung ya?
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Organisasi masyarakat yang ada di tiga wilayah.
Tapi kan kalau misalnya DBL All Star kan biasanya dilihatnya dari tim tim yang.
Aksi kemarin di Makassar.
Ke depannya bahwa kesuksesan mereka.
Tidak banyak yang tahu, warna barongsai sedianya memiliki makna.
Itu kita kejeblos-jeblos ya kebetulan bambu.
Tapi kita mesti memberangkatkan mereka dalam kapasitas secara legalitas dan keterampilan yang baik.
Bisa memahami untuk menghargai orang tua dan bisa lebih berjuang.
Saya rasa ada unsur itu.
Sesudah September Oktober ini Bulog dengan Pasar Induk sudah melakukan operasi pasar yang sangat gencar.
Dikarungin, jadi sehingga pada saat kita mengangkat ke tempat pembuangan sementara itu nggak terlalu sulit.
Hal yang sama itu juga dilakukan terkait dengan CPO.
Revisi Undang-Undang tentang Perubahan atas Undang-Undang Nomor 3 Tahun 2002.
Basket. Mungkin secara saya finansial saya nggak bisa.
Krill bukanlah bagian penting dari makanan utama salmon yang dibudidayakan.
Itu jadi pertanyaan yang agak lucu ya menurut saya.
Apakah memang penerbitan izin impornya terbatas ataukah memang tadi ya demandnya selalu meningkat?
Itu jauh-jauh hari juga kayak mantik juga sih sebenarnya.
Yang berlaku pada masa tenang di antaranya yaitu peserta pemilu.
Seperti botok buntil daun pepaya, tiwul aneka rasa,
Tapi udah ada pembicaraan kontrak, Kak? Sekarang udah tinggal setahun nih.
Nah, sementara pemerintah ngasih izin, pemerintah ngasih bantuan.
Elkan Baggott itu bahkan di Inggris belum main di level senior loh.
Sampai sore, dari pagi sampai sore, yang lewat aja nggak ada.
Menurut Profesor Upik, kecoa merupakan serangga penting.
Ya Allah, astagfirullah. Astagfirullah. Keluar. Ayo gerak.
Bahwa ada 7 fraksi yang menyetujui pengesahan revisi Undang-Undang IKN.
Bahwa kita harus bertanggung jawab atas kesejahteraan pendidiknya.
Jadi kemudian Pak Airlangga mungkin pada saat pidato juga ada jok mungkin bisa lebih.
Dan itu adalah sebagian besar kondisi sekolah Indonesia.
Sepertinya belum untuk tahun ini karena saya lagi menyusun tesis dulu, jadi mungkin akhir tahun atau awal tahun depan baru bisa ada kesempatan untuk pulang ke Indonesia mudah-mudahan.
Apakah kemudian mereka siap dengan segala konsekuensi?
Lolowang yang baru menangani tim ini gitu.
Sangat penting untuk mengatur porsi makanan saat sahur dan berbuka puasa.
Dikumpulkan oleh orang-orang yang mampu.
Kalau untuk dibilang donatur tetap, kita tidak punya donatur tetap untuk kucing ya.

Jadi jam 12 sampai jam 7 memang sengaja seperti itu.
Ya, meski demikian kebutuhan warga untuk berolahraga tentunya tetap tinggi.
Anda akan memberikan suara ya atau tidak atas pertanyaan ini.
Metode sangrai atau menggoreng tanpa minyak ini sudah dilakukan secara turun temurun.
Kasian banget itu Mas Renonya.
Yaitu Barbadensis Miller dan Chinensis Baker.
Kalau sendiri kan kayak wow semangat ya sendirian gitu.
Di mana ajaran Suryalaya itu berintikan amalan dikir.
Dari kaitan dengan CNN atau produk-produk.
WHO sendiri menyarankan olahraga ringan seperti berjalan santai berkisar 150 menit per minggu.
Dipindahkan ke software tertentu untuk kemudian nanti dipindahkan ke kartu kosong milik si pelaku.
Iya, awalnya kan di Sabang, tapi di Sabang udah ditutup jadi pindah ke sini.
Begitu banyak dimensi dari offense terutama.
Yang tidak menyelesaikan hutang tidak bisa ikut kompetisi.
Tapi terus setahun kemudian aja tuh udah luar biasa naiknya gitu.
Jangan sampai mereka mendidik ratusan anak.
Hemat energi istilahnya seperti itu. Dan jarak pencapaiannya akan lebih jauh.
Dan ini semua kulitnya kulit Indonesia.
Tapi ada kekurangannya juga sih, yaitu kita harus menambah set top box.
Hal-hal seperti ini yang kita biasanya butuh waktu.
Jadi benar-benar keluar rumah itu apakah harus ada suratnya?
Untuk bayar sekolah anak, untuk bantu-bantu beli lauk di rumah, kayak gitu, alhamdulillah sekali pokoknya.
Karena sudah terbukti bahwa kita memberikan bantuan secara langsung kepada masyarakat yang memiliki tingkat ekonomi rendah.
Termasuk yang baru saja terjadi di awal Juli, sebuah kasus pembunuhan.
Nah, terkait dengan posisi Presiden Joko Widodo.
Bahan baku yang digunakan adalah kayu limbah.
Informasi bantuan saat ini sudah
Kalau pulang antar anak-anak dari pondok, ya biasa dia masak.
Dikhawatirkan menjadi salah satu apa namanya?
Kalau aku mungkin dari sudut pandang model kali ya, gitu.
Open day suruh datang, terus ya udah.
Nah, untuk acara festivalnya sendiri terbuka untuk umum adalah tanggal 2 dan 3 Maret di Queensbridge Square, Melbourne.
Tapi dia bisa menjaga kebersihan atau segala macam, itu bedanya gimana tuh?
Seperti anjing atau primata yang menjadi korban kerasnya hidup di jalanan.
Nah, atas dua hal tersebut, Polda Metro Jaya membantah dengan mengedepankan alat bukti dan juga dalil-dalil.
Yang berbunyi pinjaman tanpa bunga yang wajib dilunasi setelah lulus dan atau memperoleh pekerjaan.
And even a complete ban.
Yang di atas dari kemampuan finansialnya, maka dia pasti akan lari kepada kemudahan mendapatkan pinjaman.
Saya tidak mempunyai dana untuk membeli set-top box dan saya memutuskan untuk memakai TV analog aja dulu untuk sementara.
Secara namanya pun apa sih itu TBM, belum dikenal masyarakat.
Dari cara penetapan itu adalah.
Plate menambahkan, ASO mendorong penerimaan negara lebih besar.
Mas Umam, kalau melihat dukungan peta politiknya Koalisi Indonesia Maju kan nggak nyampe 50% ya.
Itu ilmu titen semua diteliti.
DPR, oke, betul. Ya. Sebelumnya ya.
Kalau kita naik pesawat, pilot ada dua. Heeh.
Itu adalah shio yang paling banyak mendapat bintang bagus.
Sama-sama menyebut tidak mengerti dan juga tidak paham.
Pneumonia maupun abses paru.
Yang semula hanya berbisnis hijab melalui online pada tahun 2010 lalu.
Sehingga memang saat ini memang jumlah korban terus meningkat karena memang masifnya serangan-serangan Israel yang terus dilancarkan ke jalur Gaza.
Muaranya akan ke pihak pengendara mobil itu.
Tapi rata-rata baru 1-2 musim bermain di level profesional.
PPDB zonasi ini sebetulnya ideal.
yang terkoneksi dengan aplikasi Peduli Lindungi di setiap pintu masuk.
Ke daerah leher. Itu kita harus.
Kemudian juga untuk kedatangan ini juga ditambah 1.363 penerbangan.
Dan juga jaga kesehatan selalu, tetap selalu perhatikan prokes selama corona ini masih belum pergi.
Internet ada lihat rumah singgah di sini, ya udah kita bawa ke sini karena aku lihat testimoninya.
Untuk kasus penyakit saluran pernafasan.
Selamat malam Pak Trubus, apa kabar?
Dan Puspa, untuk syarat-syaratnya sendiri saat mendaftarkan secara online maupun offline itu cukup sederhana.
Rancangan, mungkin timingnya pas.
Iya, memang harus diakui ada dua hal dalam pertandingan di leg kedua lawan Singapura kemarin ya.
Yang harus kita pastikan dari sisi pemerintah.
Selamat pagi, Lenita dan Freddy.
Tapi ketika mereka pindah ke selatan, di saat di selatan dikirimi roket.
Tetapi bisa juga tidak dapat mencapai berat normal.
Biasanya beli takjil atau gorengan gitu.
Yang menunjukkan bahwa kita masih tinggal di DKI Jakarta.
Selain Magelang, pati aren dari Tuksongo dijual ke berbagai daerah seperti Temanggung, Yogyakarta, dan Purworejo.
Agar dia bisa konsentrasi mendidik anak-anak kita.
Nah, di Australia misalnya sekarang ini.
Berarti si Satya Wacana dan Pacific Caesar kalau kita lihat dari komposisi pemainnya, Satya Wacana banyak ditinggal dengan beberapa pemain yang cukup penting kalau menurut gue ya.
Orang Filipina keren juga punya komplek.
Saya sampai sekarang terus terang masih belum.
Karena memang pada ketika kita sudah lulus sekolah atau kuliah.
Dulu awalnya sih ya ikut papa main basket.
Hal serupa juga pernah dilakukan Mujib yang sempat merambah hutan.
Ya sudah gitu, pada saat saya dapat penghasilan, ah saya masih mau pakai yang lain kan, saya juga boleh menikmati hidup.

Lemari kayu dijual di kisaran harga 2 hingga 4 juta rupiah.
Untuk tidak menggunakan sentimen anti-imigran dan fokus pada akar permasalahan.
Untuk masyarakat-masyarakat yang sering merusak hutan.
Karena kami juga organisasi nasional sering menerima laporan kader bahwa sering kali terjadi kelangkaan BBM di sejumlah daerah.
Itu yang menurut saya lebih misterius dan lebih sulit untuk diterka.
Dari kartu yang menggunakan strip magnetik ke kartu ATM chip.
Nah, selain lining itu ada yang namanya style dan angle.
Hyperlocal itu artinya kalau kita posisi di BSD,
Itu per tahunnya itu Pak bisa sampai 60-70 juta per tahunnya.
Jadi situasi hari ini relatif aman dan tidak ada lagi serangan-serangan atau konflik yang antara Iran ke Israel.
Ironisnya, pelanggaran ini dilakukan justru di depan mata.
Dan kita juga persiapin pastinya song listnya sesuai dengan durasi yang dikasih.
Dan di dalam perkara ini kan kemudian kami sudah temukan sejumlah alat bukti.
Kalau di Queensland itu hanya 910 DPT.
Di Indonesia mungkin baru ini yang.
Bagaimana supaya ke depannya ini tidak terulang kembali?
Berkaitan dengan warisan reformasi sejak 98.
Benar-benar teksturnya hampir mirip dengan tepung. Namun berbedanya kalau untuk cireng
Koordinasinya lebih mudah memang.
ya tapi menurut lu gimana sih nih kalau misalnya gue ya nggak tau ya vincent dulu ya
Nah, di saat-saat yang inilah, maksudnya ini saya rasa ini kita perlu berhati-hati kembali.
Berarti kalau misalnya gue lihat dari kata kata lu, berarti lu orangnya pede.
Selain bukan juga calon presiden dan wakil presiden, kita juga mengetahui di sana ada DPR ya, di tingkat nasional, DPRD tingkat 1, tingkat 2, dan tentunya juga DPD.
Jadi minim sekali sebetulnya.
Kemudian di situ ada ceritanya.
Berarti sekarang sama cewek udah berapa?
Bahwa mereka memang terafiliasi.
Atau kepada BIN atau kepada yang lain, BNPT misalnya.
Nanti kita akan lanjutkan diskusi kita pada malam hari ini.
Akan diasesmen oleh Dinas Sosial Kota.
Dan berlanjut untuk mencakup pengungkapan kebenaran dan perjanjian atau treaty.
Mereka sempat membuka rumah makan di garasi.
Aduh, belum ada nih, nggak tahu nih kelanjutannya gimana.
Dan merugikan produsen di Australia hingga miliaran dolar.
Maksudnya masih di Indonesia kan pandemi juga masih tinggi gitu kan.
Kalau tidak, nanti dia akan berkembang ke dalam rumah.
Tentu akan cukup produktif, akan cukup legitimate untuk digarap dengan baik.
Termasuk kita sudah mendengar banyak sekali ya simbol-simbol politik yang keluar dari statement petinggi Gerindra.
Saat ini sih untuk
Direktur Eksekutif Hukum Pengungsi David Manne.
Bayangkan misalkan kalau dulu Pak Jokowi tidak jadi gubernur DKI Jakarta, belum tentu beliau punya kans besar untuk jadi presiden.
Kita bahas malam ini bersama dengan narasumber kami, ada Mas Zainur Rohman selaku peneliti dari Pukat UGM.
Seperti misalnya Senator Independen Lydia Thorpe yang mengatakan bahwa hal ini tidak akan berhasil.
Seni ini menjadi supaya generasi yang akan datang itu mengingat jasa jaya pendahulu kita.
Ya, saya kira karena salah satunya adalah.
Dan mereka tidak diatur oleh sebuah bank sentral.
Rumah yang ada di sebelah kiri saya ini terlihat sudah hancur dan sudah tidak terlihat lagi wujud utuhnya seperti apa.
Untuk melapor kepada KPU Pusat.
juru bicara dari aac mengatakan bahwa instruksi pemungutan suara
Sehingga sinar matahari itu bisa optimum masuk ke wilayah Indonesia.
Ada juru bicara KPK Pak Ali Fikri. Selamat siang Bapak-Bapak, salam sehat selalu.
Kalau mungkin Ibu pernah baca di Insta,
Kita lihat raportnya ya, raportnya berarti kalau sudah 1 tahun kelas 9 itu, apalagi dia kan di bawah usia dewasa ya, SMP itu sekitar 15-16 tahun.
Kemudian pecahan-pecahan kecil itu diurai oleh bakteri.
Lalu Kliwon di tengah ketemu Wage yang
Dalam sehari ini bisa menggunakan bawang putihnya nih minimal, minimal ya.
Bermain dengan anak-anak Anda ya.
Makanya kalau dulu kan kalau orang-orang tua kami itu kan ada sistem ladang berpindah itu kan dulu.
Biasa, tetapi dia membuat posisi mobil seakan-akan seperti kehilangan kontrol atau yang biasa kita
Meminta sopir truk memindahkan kendaraannya ke tempat lain dan menepi.
But government senators made no effort to kind of reckon with that evidence and to propose amendments.
Kok bisa membawa ownernya atau CEO-nya atau leadernya menjadi peraih Indonesia Award yang notabene itu.
Jadi disimpulkan bahwa beberapa indikator pada faal paru dan juga proses kekebalan daya tahan saluran nafas.
Masih menurut IQAir, Jakarta berada di peringkat 2 kota besar.
Pemberlakuan analog switch off atau migrasi TV analog ke siaran digital pada 2 November 2021.
Kita tahu ya Prof, kalau yang diharapkan adalah jangan sampai ada diskualifikasi.
Tapi semuanya sekarang begini Mas ya, masalah ini sekarang kan kita jujur aja lah.
Sebenarnya awal awal mula lu pengen mulai YouTube itu karena apa sih?
Warga Desa Benjot, Kecamatan Cugenang, Kabupaten Cianjur.
Tapi yang gue penasaran tuh sebenarnya kan Kak Bram tuh kan mulai abis lulus UN tuh kelas 6 SD ya kan.
Banyak aspek yang bisa dipertimbangkan terlebih di masa bekerja dari rumah seperti sekarang.
Jadi praktek skimming ini memang bisa terjadi dengan mengambil data yang ada di kartu ATM Anda.
Karena memang kalau berbicara mengenai kesehatan mental itu bersinggungan dengan beberapa lingkup.
Oleh karena itu memang biasanya hujan yang turun akhirnya dalam bentuk padat atau dalam bentuk es.
Dijamin 95% nggak bakal gigit, cuman palingan gatal-gatal sih.
Melalui momen ini, Daden ingin menunjukkan bahwa semangat untuk berkarya dan berprestasi dapat terus dilakukan.
Dari beberapa hal yang disampaikan oleh Putri Candrawati.
Abang yakin dua putaran? Kayaknya, Iya. Udah akan ke sana gitu.
Yang mencakup tindakan dan praktik apa pun yang berkaitan dengan pemilu.
Adapun istri dan anaknya sedang berada di dalam rumah.
Kaitannya sama pidana khusus ya.
Ada istilah teman-teman saya berkata ini Dadin tuh seniman baper katanya.
Jadi weton itu lah hari lahir.
Untuk memberikan penafsiran yang seluas-luasnya.
Pasti berbeda-beda dan setiap orang.
Punya PR besar untuk menjaga dua big man besar di tim besar itu.
Mereka nggak mau ngambil resiko dengan minimnya latihan bersama sih.
Itu juga bisa menimbulkan kematian.
Tapi Cal, lu yang dari kecil lu main bareng di Blitar, terus masuk ke Yos, ada gak yang nulisin juga kayak ke Sinlui juga?
Minusnya ya kekurangan waktu untuk keluarga.
Apalagi kalau dicampur sama yang namanya lento.
Oke, kalau kita lihat tadi dari tayangan barusan.
Dan kalau kita lihat ada 3 mesin cuci portable yang dapat digunakan oleh pengungsi maupun juga relawan.
Kayak misalnya ada yang dipanggil sebagai Ramadan Pavilion.
Saya yakinnya begini Mas ya, sesuai dengan pemberitaan-pemberitaan dan himbauan dari Bapak Presiden kita.
Sejauh ini, Sesar Cimandiri menjadi pemicu terjadinya gempa besar di sejumlah wilayah di Jawa Barat.
Gitu. Oke, ketika kamu memeriksakan
Kalau misalnya lagi break kelas kuliah gitu.
Namun, jika jumlah kolesterol di tubuh berlebihan, tentu akan berdampak tidak baik bagi tubuh kita.
Sekolah-sekolah kita itu mengalami apa yang disebut dengan disparitas.
Banyak rabi-rabi Yahudi sampai sekarang nggak mau pulang.
Sehingga nanti pada saat mengantre di sini mereka hanya drop baggage.
Ya, terus yang kedua kayak.
Jadi dengan sentuhan itu lebih Lekat hubungan kita. Iya sih.
Event bertajuk Pro Gamer City ini rencananya akan digelar secara online.
Kemudian juga rendahnya pemerintah memberikan.
Sampai saat ini masih memperjuangkan untuk membantu komunikasi dengan pemerintah Inggris.
Jadi mereka itu akan saling berbenturan.
Terdapat belut elek dan belut kering yang menjadi andalan depo.
Kenapa sebuah tanggal lahir itu menjadi bagus?
Nah, kita sudah mengajarkan bagaimana caranya untuk menghindari luka tekan tadi.
Jadi di aya.org.au itu tadi ya.
Pemain-pemain asing ini mulai dapat diselesaikan.
Manfaat TBM Bina Kreasi Muda juga dirasakan Endang Wahyudin.
Tanpa takut sang anak untuk mengalami kekerasan di sana?
Lebih garing dan dalamnya itu nih, teksturnya lebih dapat, lebih keluar.
Tapi kebetulan semenjak ada Pak Gugum di sini dekat.
Cnn Indonesia Connected malam hari ini. Selamat malam, sehat selalu.
Seperti pengaturan pola makan, olahraga, dan konsumsi obat.
Tak hanya itu, kebijakan larangan pembatasan impor itu dikhawatirkan membuat stok barang branded mewah impor jadi langka di pasar Indonesia.
Bahwa anak, ginjal, jantung, lambung itu belum kuat.
Gimana ini istri sama anak pengen ketemu gitu.
Korban Joshua sudah meninggal.
Sebab Jokowi ingin keterbukaan informasi sesuai dengan peraturan perundang-undangan. Tentu Komnas HAM itu mempunyai kewenangan menuntut
Gerak politik dari partai partai seperti Nasdem misalnya.
Nah, saat ini saya sudah ada di bengkel di kawasan Jatinegara.
Menurut psikolog Putri Langka, kekurangan informasi menjadi penyebab banyak orang tua melakukan kesalahan dalam membesarkan anak.
Tahun lalu pemerintah federal mengalokasikan lebih dari 25 juta dolar.
Warga Desa Bangak, Boyolali, Jawa Tengah yang satu ini
Tentunya jangan mengkonsumsi terlalu banyak ya, karena kadar kolesterolnya yang tinggi bisa membuat kita pusing.
Nah, Ibu boleh cerita nggak Bu, ketakutan kemarin nelayan untuk bisa mencari ikan yang basah aja seberapa sulit sih Bu sampai akhirnya balik lagi begitu Bu?
Di situ ada perpaduan antara pengaruh Eropa dengan Jawa.
Tujuh tahun, Musimin konsisten menjalankan aktivitasnya menjadi.
Namun kelompok-kelompok tertentu, termasuk rumah tangga dengan orang tua tunggal.
Di mana saat ini Tiongkok menjadi salah satu negara di dunia yang cukup aktif.
Terus nanti dibuat bulat-bulat seperti ini.
Memberlakukan libur bersama ya di perusahaan mereka.
Mengarungi banjir sedalam 1 meter dengan perahu.
Dipasang-pasangkan dengan Ganjar dengan.
Nah, untuk kali ini kita tidak di French Square.
Squash ini mirip dengan tenis, namun squash bukan berhadapan dengan pemain lawan.
Ini adalah masa depan baru dan sudah disiapkan insentif.
Pasalnya, itu bisa menjadi bumerang yang merugikan.
Yang benar Jembatan Suramadu.
Kita berharap ini menjadi.
Gue kan di Aloy nih di Bandung gitu kan.
Jadi setelah kejutan kita bikin podcast lagi.
Oleh hasil yang masuk.
Males, terus ditambah dengan tadi faktor-faktor pencetus tadi mungkin aja bisa mengarah ke perilaku hoarding ini.
Mungkin Boy ntar di kolom komen di Instagram dan segala macam ya.
Dan ini kan baru beberapa hari, saya kira masih pengumpulan-pengumpulan bukti nanti kami analisis.
Ya, supaya di tahun 2025 sebentar lagi ini.
Beberapa titik kemiringannya 45 derajat.
Ya, TBM nggak maju-maju gitu.
Pak RW, dari ujung gang sampai ujung gang lagi.
Mulai dari pinggir laut sampai ke dalam gua.
Hasil pemilu 2024 belum resmi ditetapkan KPU, namun isu koalisi sudah santer beredar di kalangan elit partai politik.
Bila tertarik memelihara tarantula, Anda disarankan memulai dengan ukuran anakan ya.
Ya, dunia internasional memberikan sanksi kepada Amerika.
Tujuan yang harusnya dia kerjakan justru berbelok karena memang sebetulnya kemampuannya nggak di situ.
Untuk makanan yang ia tawarkan pun beragam.
Sehingga neraca perbankan-perbankan di Amerika akan jauh lebih sehat dibandingkan hari ini.
Ada ASG lagi tahun terakhirku. Ada Asian School Game sama ASG.
Ini hari ini setelah kemarin udah diundang beberapa owner-owner, beberapa pemain-pemain.
Dari sliding dia awal sampai selesai, dia harus bisa memiliki angle yang konsisten.
Orang untuk diet itu sangat bagus gitu loh, karena memang untuk kesehatan juga ini bikin makin fit.
Lebih banyak di sektor punya.
Sangat sulit bagi pelaku untuk mengkloningnya, sehingga digunakanlah pakai solusi ada kebijakan pakai chip dari BI gitu ya.
Bahwa memang kalau kita memulai dengan mengkonsumsikan waktu buka.
Tetapi kalau misalkan dia tidak sampai strike semua, maksimal mendapatkan 20 lemparan.
Nah, itu membuat pemerintah harus menaikkan.
Kalau momen akhir tahun itu biasanya bertepatan dengan liburan anak sekolah.
Jadi Anda bisa memilih dari bentuknya tabungan berjangka.
Ya aku ikut ke lapangan terus kayak ya main-main bola.
Ringan itu gunanya untuk melihat.
Termasuk negara tetangga seperti Malaysia, Thailand, dan Singapura.
Menurut saya pribadi, saya bangga dengan adanya TBM di sini.
Kurang lebih segini ya.
Ini Pak, bannya udah bagus Pak ya, udah aman itu.
Tadi dikatakan oleh Pak Toto, sekolah anti korupsi harus diingatkan di bangku sekolah maupun bangku-bangku kampus.
Karena kita untuk bisa link dengan data dari Dukcapil.
Dan bukan berarti yang nggak divaksin itu mereka juga nggak menjaga.
Ia mengatakan melebarnya kesenjangan finansial ini menciptakan dilema etika yang harus dihadapi di negara ini.
Akhirnya kesehatan mental itu makin
Mendorong supaya polisi melakukan gelar perkara khusus.
Jadi untuk satu sesi kita jual tiketnya itu $75, Bu Sri.
Ada sepeta kebun yang biasa ditanami kacang, singkong, jagung, serta sayur mayur.
Nah, dari prosedur-prosedur itulah yang bisa memperkuat kita untuk mempertahankan ataupun
Satu kejadian mahasiswa UI almarhum Hasya yang tewas di Srengseng Sawah.
Atau seperti apa sebenarnya peraturannya?
Yang ini masih ada waktu 4 mingguan lagi sampai akhir September.
Kita kasih 3 statement pokoknya.
Dan melontarkan tembakan kembali ke arah perut korban dan langsung kabur sambil melihat korban yang langsung masuk rumahnya.
Lima tempat di Jakarta dijadikan lokasi uji coba.
Bisa karena memang spinal cord injury-nya sendiri.
Bisa jadi proses ataupun NIK KTP kita bisa nanti dinonaktifkan secara permanen.
Kalau Jaga Semeru, kalau buat penambang manual itu sangat berarti.
Warga Australia telah mendaftar ke daftar pengecualian diri nasional BetStop.
Ayo dong kita bebas naik pesawat tanpa aturan harus menunjukkan tes COVID-19 atau apa pun.
Beliau senior lecturer atau dosen di Fakultas Kedokteran.
Saya jadi komentator itu karena volunteer.
Untuk si adik yang baru kelas 3 SD, mau bikin lampu lava nih.
Beda-beda. Ada orang yang curhat.
Para santri juga dibekali ilmu bertani, berkebun, dan beternak.
Di tahun 2023 ini hingga Maret ya, kalau saya bisa mendapatkan informasi Mei 2023.
Dan mereka menggunakan itu sebagai panduan untuk kehidupannya.
Kita berdoa bersama-sama supaya.
Kalau tadi mungkin Yosef sampaikan.
Tapi kalau misalnya ini lu ya kembali ke SMA ya.
Mendengarkan mereka ketika kebijakan tentang mereka dibuat dan sebagai hasilnya memberikan hasil yang lebih baik bagi masyarakat pribumi.
yang kontraproduktif, saya masih bisa ngedit gitu.
Yang Mulia Bapak Arief Hidayat.
Seringkali kemudian outputnya atau hasil dari kualitas demokrasi menjadi problematik di sana.
Ternyata belum merembes ke bawah.
Ya kalau misalnya mereka berdua lagi cekcok juga aku paling kayak.
Mau lihat langsung kekacauan yang terjadi.
Oh, mahasiswa sendiri dengan penduduk setempat.
Tren mode harus menyesuaikan dengan kebutuhan konsumennya dengan mengutamakan bahan yang nyaman dan berkualitas.
Kalau kemudian semangat untuk merangkul semua pihak itu memang bisa kita lihat begitu dari.
Mata saya tertuju pada jajanan yang satu ini.
Tapi untuk mie kepiting, bebek, dan daging.
Pertama, kalau di Jawa Timur sendiri.
Puasa dibandingin sama beberapa tahun yang lalu, sekarang udah jauh lebih mudah ya.
Kalau bicara tentang kunjungan ke luar negeri ya tentu saja kan banyak kunjungan-kunjungan ke luar negeri, kan bukan hari ini saja.
Kemudian mau dikerjakan bersama. Saya kira itu juga penting untuk segera dirumuskan sehingga dengan
Sempat juga kemarin itu kayak misalnya kita hanya boleh keluar dan masuk ke toko-toko jika kita sudah apa Udah.
Karena memang Pak Anies itu beberapa kali membuat program ya.
Lebih dari 1.000 warga memadati Taman Lingsar.
Membuat Agung selalu bersyukur memiliki kesehatan fisik dan mental.
Bahkan barongsai akan menjadi cabang olahraga yang dipertandingkan perdana pada Pekan Olahraga Nasional ke-21 tahun 2024 di Sumut, Aceh.
Nah, ini saya rasa juga harus ada pemikiran-pemikiran ini gitu ya.
Untuk mencari sebuah terobosan baru.
Ini selain pandemi yang tinggi, nama orang ini juga lagi sering-seringnya diomongin kayaknya, Bu ya.
Dan inilah mungkin saatnya ya kita bisa ke sana.
Kalau yang ukuran agak kecil, dia akan masuk ke bagian bawah.
Arief Kurniawan, Urip Handoyo, Jakarta.
Gosip yang menyebutkan bahwa Satgas ini terhubung dengan satu jaringan.
Sudah mendapatkan penghasilan yang adil.
Jadi alurnya begini ya, ketika pendaftaran masyarakat itu dengan akunnya masuk ke sistem.
Tapi kalau yang itu non guru, lah ini yang jadi masalah, mereka harus melalui tes.
Salah satu jenis laba-laba dengan ukuran sangat besar ini juga dikenal sebagai hewan berbisa.
Kami bekerja mengikuti wilayah Konsulat Jenderal Sydney.
Ia bertemu dengan Masako Owada, wanita yang sekarang jadi istrinya.
Didihkan sampai matang, baru masukkan kelapa yang telah disangrai tadi.
Karena konsep karena polusi itu lebih utama prevention, mencegah.
Mereka menggunakan sistem yang disebut dengan franchising teror.
Tentunya yang tidak terbiasa mesti berhati hati dan didampingi oleh yang sudah terlatih.
Padahal selama ini kan mereka sudah istilahnya berkeringat bercucuran.
Mereka berikan sampai dengan jam
pak prabowo ini kelahiran tujuh belas oktober tahun seribu sembilan ratus lima puluh
Tapi juga mengembangkan kepada komunitas-komunitas lain.
Gejala bipolar pertama mood swing.
Muter-muter, petualangan ke hutan bambu.
Tapi 3 jam satu satu hari itu latihan 3 jam.
Seusai laga, Jonathan berterima kasih atas dukungan yang diberikan kepadanya.
Jadi, pastikan jangan asal membuat konten hanya demi terkenal karena penyesalan selalu datang terlambat.
Dari situ awal mula heboh itu ya.
Dan bila digambarkan berbentuk seperti pelana kuda.
Pasti kita perhatikan tempat penginapan dari warga terdampak ya.
Nah, ini yang menurut saya penting dievaluasi.
Tapi sekarang dengan media sosial.
Tapi pemilihan lokasi Polsek Astana Anyar ini kan, Polsek ini kan lebih kecil ya dibandingkan dengan Polres, dengan Polda.
Siapa saja yang berperan besar dalam pendanaan.
Apa dulu kan Perwira mempunyai itu suatu gedung yang di daerah Burwood misalnya.
Sehingga baru diketahui kelemahan-kelemahan ini.
Rumah Korang ini adalah merupakan gerakan literasi.
Terima kasih sekali Mbak Victoria Winata.
Apakah ulah oknum semata atau ada yang salah dengan sistem penerimaan jalur mandiri di kampus?
Mereka meminta agar anaknya, keluarganya ditaruh di tempat kami ini.
Nah, ini yang waspada nih harus juga di-spill nih, Kak.
Ya, saya kira bisa saja dikait-kaitkan dengan hal-hal yang sifatnya.
Kuncinya, penggunaan minyak solar dan jelantah agar tidak lengket.
Mereka pindah ke selatan dalam tempo 4 hari ini.
Atau bahkan peraturan kepala badan saya kira sudah cukup.
Kementerian Sosial misalnya. Kemudian.
Tak ada yang tahu pasti kapan lengger muncul di Banyumas.
Meskipun setiap wawancara berbeda.
Yang dulu saja sudah bagus, sekarang lebih bagus lagi menurut Shin Tae-yong kepada kami.
Dengerin podcastnya Abo sama Vincent ini kan juga sangat edukatif.
Menjadi solusi memenuhi kebutuhan air pada jangkrik.
Nah, weekend tuh nggak harus melulu pergi ke mall ataupun ke tempat wisata.
Jadi kita makan dari nasi yang padinya kita tanam sendiri.
Salah satu warga yang tinggal di gang ini adalah Ibu Tuti.
Saya pun berkesempatan berkunjung ke salah satu pemilik dokar di wilayah Kepaon, Desa Pemogan, Denpasar yang masih beroperasi hingga kini.
Semua yang masuk kemarin adalah hasil dari operan pendek antara pemain dengan pemain.
Bedanya, bata jenis ini tidak memakai mesin press, melainkan dibuat secara manual.
Adi Mazda, Serang, Banten.
Sukses Pak Iwan dan sampai jumpa.
Otomatis gula darah kita tinggi naik.
Kayak orang tua, bukan aku yang apa sih, bukan aku mau diet atau apa, tapi pola makan orang tua tuh dulu ngikutin pola makan aku.
Nah, di sini antenanya panjang sekali.
Untuk mempersiapkan kematian kita.
Bersama. Berita tentang ditolaknya pra-peradilan oleh Firli dengan sejumlah pengacaranya gitu, itu menggembirakan.
Ya wes lah, dari dulu gitu kok tapi.
Karena Nggak sadar juga mungkin.
Layanan Sosial Amanda Rishworth mengatakan kepada Channel 7 bahwa pihak oposisi.
Federasi Motor Internasional atau FIM telah memberikan homologasi WSBK Sirkuit Mandalika.
Kalau perlu mungkin kalau misalnya belum begitu hilang.
Kalau udah turun, nggak lama The Fed akan ikutin.
Kalau kemudian pertanyaannya tadi Mbak Rifana.
Memang ya masa zaman sekolah dulu ini penuh dengan kenangan.
yang lebih murah dia sudah berada di desa
tapi dalam delapan belas bulan yang lalu lebih banyak orang yang menganggap diri mereka sebagai kelas tengah tengah
Di mana mengakibatkan banyak pesawat sering mengalami guncangan atau turbulensi.
Saya kira siapa pun ya, tidak ada yang kalah, tidak ada yang menang dalam posisi ini.
Atau bahkan kita juga memberikan opsi kalau ingin menonton dua sekaligus.
Lalu bagaimana dengan kemampuan toleransi paru?
Namanya seger gitu kan, kalau kopi sama bubble itu udah bosen.
Jadi setiap hari ada pemasukan ya untuk warga di sini ya.
Dan merekalah yang selalu menyelenggarakan program language exchange yang saya sebutkan tadi.
Mereka cukup membawa kartu tanda penduduk saja.
Itulah, kurang lebih kayak gitu caranya. Iya.
Tapi di sisi lain dia adalah instrumen penting.
Fasilitas pendukung di dusun ini masih minim.
Baik, kalau untuk prediksi BMKG seminggu ke depan dulu Bu, bagaimana Bu? Apakah masih terjadi hujan lebat dengan intensitas tinggi?
Akhirnya pas aku bangun itu aku udah
Waktu selama menjadi anggota DPRD.
Kalau ditinggal nanti bisa jadi keras.
Nanti kita lihat dulu besok, tapi pada prinsipnya dari yang sudah kami terima memang ada beberapa kronologis, ada beberapa peristiwa yang mungkin nanti mesti kami lengkapi.
Ada doa-doa khusus mungkin harapan yang kamu panjatkan tadi pas ritual?
Bisa mendapatkan BBM subsidi.
Tapi kembali lagi tepat sekali tadi dikatakan ya.
Akhirnya main ke Jurnas U14 di Jakarta.
Kemudian tokebi atau kondok yang ada potongan kentangnya Rp15.000 juga.
Mungkin Bu Sri atau Pak Mulyono juga sering baca gitu ya.
Subuhnya itu jam 4 pagi dan waktu.
Dan ya bagus banget, indah di sini.
Tapi maksudnya dari sini juga saya juga ngajak juga ya sama fans-fans basket gitu.
Persoalan di dalam keluarga itu tidak bisa dibatasi hari ini mungkin hanya soal ekonomi.
Kita mau dorong untuk menjadi generasi emas.
Yang jadi masalah adalah beberapa tenan kita yang masih belum buka, Mas.
Yang kedua kemudian itu mencampurkan penyakit yang lain.
Karena dalam mengurangi utang.
Tahun terakhir kemarin kan pandemi kan berarti wisuda online kan lu kan?
Yang Mulia Ibu Enny Nurbaningsih.
Bagi para pengunjung, memasuki kapal selam asli seperti KRI Pasopati ini seperti mimpi.
Dan Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka.
Pagi hari ini. Salam sehat selalu, Pak.
Masalah yang juga masih menyelimuti, misalnya masalah tunggakan gaji pemain dan lain sebagainya.
Iya, baru bener-bener basket banget SMP.
Kalau Karomani menerima 4,4 miliar, begitu ya Pak Ali?
Nah, bunga-bungaan ini mengeluarkan harum atau wewangian.
Salah satu maskapai hingga mencapai 8 jam.
Kalau kita lihat di Hawks kan dia ngambil Avery Meldy yang boleh dibilang udah banyak pengalamannya dengan pemain mudanya.
Serta kendaraan berbahan bakar solar.
Ya, ini tentang gabah siap giling, Pak, menjadi beras ini harganya naik 9,26% di bulan September.
Jangan kita merasa kekuasaan itu berlangsung selama-lamanya. Tidak ada, Mbak Rifana. Baik, baik. Oke, jadi saya ingin ke Mas
Gue nggak mau maksa.
Ini artinya apalagi ini hari Minggu, hari libur.
Orang nggak terlalu optimis akan ada.
2,5 sebesar
Ada suatu asas non incrimination bahwa.
Karena ia, suami dan ketiga anaknya selamat dari bencana.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG memperkirakan fenomena cuaca panas terik.
Selamat sore, Rifana. Selamat sore, Bang Eriko. Oke, sore.
Di tahun 2019 kita sendiri sudah.
Sehingga yang lebih terasa atau kita lihat adalah ego personal di sana.
Seperti aplikasi Early Warning System Jaga Semeru yang dikelola swadaya oleh masyarakat kaki Gunung Semeru.
Krisis moneter pada 1998 membuatnya berpikir untuk mengajak para pegawai konveksi.
Stigma tentang gangguan jiwa bahwa.
Kita mempromosikannya kan juga.
Ini pacana punna organik ripake. Nah.
Menjelang analog switch off atau ASO pada 2 November 2020.
Berarti kakak waktu itu kalau smp eventnya apa tuh kak banyaknya?
Kerincing ini memang untuk apa fungsinya? Atau ada maknanya nggak?
Mulai lagi berkembang industri kayak fisioterapi, mulai berkembang nanti mungkin para agen-agen dari pemain basket ini. Ya.
Air besar itu adalah orang yang aktif. Air besar itu selalu mengalir. Orang yang aktif, orang yang suka bergerak. Kemudian.
Selain itu juga lemak bisa didapat dari sumber-sumber alami.
Untuk layanan konseling keuangan bagi siapa pun yang mengalami kerugian.
Kan ada, semua akan terbukti. Baik, baik, Mas Adi, bahwa Bu Mega menyatakan soal filosofi akar rumput.
Maka kemudian sejumlah kebijakan-kebijakan, sejumlah proses legislasi yang barangkali tidak sesuai dengan aspirasi publik.
Bahwa para pelaku ini hanya ingin cepat mati.
Sehingga mungkin besok kita bisa buka ruang diskusi ini lagi, Pak Indra, karena sangat menarik.
bagaimana menurut anda bisnis ini bisa diberikan ke beberapa wilayah
Oke, menurut Anda akan semenarik apa ini?
Jadi kami pikir ya udah kita akan bagi dua sesi, nanti terserah penonton mau memilih seperti apa.
Ya, tentunya ini akan diadakan satu komunikasi, saya yakin ya.
Kalau misalkan ada mencret atau diare.
Atau misalnya saya secara pribadi bawa pulang, dokter bawa pulang, nggak bisa.
Ya, tetapi tidak memiliki akun pun sebetulnya.
Bahwa menjadi oposisi itu bukan juga jalan terhormat menurut saya.
Nah, negara pemasok gula di Indonesia sendiri ada Brazil, Australia, Thailand, dan India.
Enggak, ini paling-paling biasanya 3 jari.
Mampu mendulang omset hingga puluhan juta rupiah per bulan. Karyanya kerap mengikuti acara UMKM di.
Nah, ini akan tergantung terhadap psikologi si orang itu sendiri, Mas.
Karena itu tugas semua pihak, khususnya para elit, untuk bisa membangun situasi yang lebih damai.
Jangan lupa segera aduk agar gula tercampur rata.
Dan dalam proses politik.
Sarjana seni kelahiran Banyumas 7 September 1981 ini mendirikan Rumah Lengger Banyumas karena keprihatinannya terhadap kesenian lengger yang kurang mendapatkan dukungan dari pemerintah.
Like that. It's not just.
Seiring dengan perubahan gaya hidup,
Pernah bela, kan biasanya ada perdaerah Jakarta Selatan tuh.
Dan pagi ini 6 letusan juga.
Hanya dengan kita bersatu.
Sehingga menyulitkan proses evakuasi dan distribusi bantuan.
Tak lekang oleh waktu, kampung ini kini tetap lestari di tengah modernisasi zaman.
Ini kalau kita denger denger kayaknya ini ya bu ya.
Salah satunya adalah lontong balap Pak Gendut.
Namun siapa sangka para perajin ini dulunya adalah pecandu obat-obatan terlarang atau narkoba.
Ia melihat kondisi sungai di kampungnya yang kotor dan kumuh.
Orang tua juga harus bisa berinvestasi dengan bijak pada anak yang merupakan aset.
Saya akan terakhir ini ke Pak Rio. Pak Rio, seperti apa kemudian
Sekarang kan mereka di dalam kompetisi juga baru 4.
Berikut ini laporan tentang hal tersebut yang disusun oleh Rania Yalob untuk SBS News.
Untuk membantu kaum disabilitas.
Jadi dulu tuh dioperasi ya?
Nah, kalau kita bicara mengenai kriptografi berarti adalah bagaimana tadi seperti saya memberikan informasi dari teks.
Oke. Gimana? Iya, lebih tenang dikit ya.
Atau bahkan 6 jam sekali tergantung derajat beratnya klinis dari pasien.
Nampaknya kalau untuk saat ini kisaran di 200 triliun sih, Mas.
Kebayang nggak berusaha tidur tapi nggak bisa tidur?
Mereka nggak ada tuh kesempatan melakukan eksperimen.
Dugaan sementara puluhan siswa ini mengalami keracunan.
Ngambil pemain juga Sinteyong mengikuti terus semua pertandingan di liga kemarin.
Awalnya tuh pas mau masuk SMA,
Sama Indonesia rasanya sama homemade banget.
Kemudian juga Egy juga sama.
Masih mendengarkan Abbas Talk season ketiga.
Penyebaran nyamuk Aedes aegypti berwolbachia ini berlangsung selama 6 bulan pada tahun 2017.
Sebagainya itu banyak yang tewas.
Lebat, keriting, dan halus.
Ada dua tipe kolesterol di tubuh kita yang dibawa oleh lipoprotein, yaitu HDL atau High Density Lipoprotein yang disebut juga sebagai kolesterol baik.
Wakil Premier Prue Car mengatakan.
Yang kalau ditotalkan jumlahnya hampir 20 juta suara.
Alangkah baiknya berbukalah dengan kurma dan buah-buahan.
Kalau berapa kali angkatan lo? Pas di angkatan lo?
Misal green tea dan stroberi.
Bisa jadi karena gajinya besar atau jangan-jangan gaya hidupnya didapat dari berutang.
Segera memasukkan vaksinasi DBD ke dalam program imunisasi nasional.
Ini saya sekarang buat sendiri laba-labanya ya Pak ya.
Yang lawan Singapura itu di Jets itu kan.
Dukungan keluarga dan edukasi orang tua jadi kunci menekan angka obesitas pada anak.
Karena memang anak-anak muda kan gitu.
Setelah, nggak tahu sebelum atau setelah pandemi gitu.
Limbah makanan yang cukup besar adalah limbah makanan rumah tangga.
Sagu itu bisa dibuat menjadi beras ya. Sorry, iya beras ya, beras sagu namanya.
Yang pada bulan Oktober berada pada kisaran 1.000 sampai 2.000 kedatangan, mencapai sekitar 4.000 pada bulan Desember ini.
Ya, untuk Kenzi mungkin ini special case ya.
Kayu kina itu bagus. Kina seperti ini, Pak? Iya, itu kina. Oh, itu kenapa ini, Pak, kalau kina ini, Pak?
Ini nih bubur sumsumnya nih, enak sekali nih.
Caslon terpilih untuk bisa merealisasikan janji-janjinya yang dijanjikan dalam pemilu, kampanye pemilu kemarin.
Untuk itu paling tidak kita harus melakukan mitigasi.
Pembentukan hormon, serta memproduksi lapisan membran sel dalam tubuh.
Ini soal hubungan diplomatik antara Indonesia sama Israel.
Lahan sekolah lapang hijau Bakung Permai juga dijadikan integrated farming atau pertanian terintegrasi.
Apalagi di situasi seperti ini olahraga harus kencang.
Untuk mengajak anak muda melakukan hal positif pun bisa dilakukan melalui media sosial.
Kemudian memanggil pemain kemarin ke Turki.
16 ya. Nah, ini perkiraannya adalah dari
Dan uang Anda hilang, jangan khawatir.
Dengan cara-cara yang lebih baik, bukan melalui sosial-sosial media kayak gitu.
Saya bangun bersama suami yang juga basicnya dokter hewan.
Airnya menjadi keruh itu bisa teratasi.
Kita akan simak bersama dalam data yang dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia berdasarkan keterangan dari BMKG.
Saatnya kita melatih diri untuk mengambil sikap kenegarawanan.
Ini statement kedua nih, Kak. Statement kedua.
Ini adalah bawang putih.
Meski begitu, warga mengaku tidak kesulitan mendapat air bersih.
Ya, soal netral atau tidak.
Ada kunyit, jahe, bawang, dan kemiri yang dihaluskan.
Saya kira nanti Golkar punya banyak sekali teknokrat dari berbagai bidang.
Artinya apa namanya bisa karena berbagai hal ya.
Kekhawatiran anak-anak ini tentu bukan tanpa alasan.
Kalau aku itu punya bipolar.
Basa genep itu adalah bumbu dasar Bali yang memang diolah dari 9 bahan dasar.
Tidak perlu ada sp 3 tentu.
Namun warga di Gaza ini masih belum dapat keluar karena jalur perbatasan masih ditutup.
Peran ini, menurut Perdana Menteri, menyoroti pencapaian seluruh warga Australia.
Tapi jangan langsung dijawab, Pak Rio, karena kita akan jeda sejenak.
Walaupun sedikit ya berargu di media.
Sama dengan tulisan, saya bacakan ya, tulisan KUHP sama dengan hukum syirik atau kafir.
Saya akan tampilkan, kasih tahu nggak?
Dinyatakan outsourcing saja berdasarkan kebutuhan.
Baik, wah menarik sekali nih.
Jadi kalau misalnya tiga pasangan memang agak diuntungkan di posisi yang center ya, yang pusat.
Tetapi karena pemerintah dasarnya adalah Undang-Undang Nomor 5 itu.
Ditujukan peringatan kepada Presiden Jokowi begitu ya? Mas Adi, kalau bisa saya.
Sehingga teman-teman ini dipaksa untuk merealisasikan.
Baik tenda maupun bama yang belum mereka terima, yaitu di.
Si penjual dalam nasi tersebut.
Dan 22,2% pada rentang usia 12 hingga 19 tahun.
Meski disukai, harus tetap berhati-hati ya ketika menyantap kerupuk.
Musimin juga berupaya merawat anggrek anggrek tersebut dengan memastikan cadangan air yang dibutuhkan tumbuhan itu tercukupi.
Sampai kemudian dari penyakit ginjal kronis ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Jadi kalau kita lihat sisi keberpihakan dari budget kita.
Bisa jadi karena ada oknum ya, memungkinkan di situ.
Dan diperoleh serta diamankan bukti-bukti.
Itu dengan nama Bad Hotel Selekta zaman Belanda.
Banyak wisatawan yang kaget dan tidak menyangka.
Karena menurut saya baru saja saya selesai.
Tapi startup itu memang mayoritas itu belum profitable.
Salah satunya itu di Peichu.
Nah, sekalipun ada aplikasi yang bisa membantu kita untuk menyelamatkan makanan agar tidak terbuang, bukan berarti ya jadi terus berlebihan.
Jadi itu yang sedang kita alami sebenarnya.
Berarti kalau misalnya intinya gini, semua ikut kecipratan ya.
Transportasi umum. Kalau sekarang yang dibutuhkan itu adalah
Dan daftarnya saya kira mestinya ada, harusnya ada.
Tapi kembali lagi, kan tidak.
Karena mereka yang punya jabatan struktural kan.
Apakah memang membebani keuangan negara hingga akhirnya diputuskan untuk
Padahal sektor retail ini kan termasuk juga sektor yang padat karya.
Untuk terapi, itu bagaimana kemudian mengadu mereka para teroris dengan radikal.
Lontong balap di sini tuh cukup legend ya.
Itu seperti tidak bergerak.
Sebab warga Sleman, Yogyakarta ini mengembangkan bahasa pemrograman berbasis aksara Jawa.
Sosial sekian, kemudian ternyata.
Terus bagaimana tes dan sebagainya itu.
Sehingga nantinya tidak ada lagi kasus kekerasan terhadap anak.
Tapi tidak bagi Damar Slamet Riyadi, warga Denpasar, Bali.
Setelah 3 bulan aku menghilang itu.
Laksa di Singapura juga banyak macamnya.
Dia ada kayak komunitas gitu, jadi mungkin dia lebih dukungnya kalau yang floorball gitu.
Kita di sini kan kementerian yang ini apa namanya gini ini.
Ada defisit kedelai sebanyak 219.152 ton.
Nah, sekarang tinggal Kemenhub yang melakukan.
Mereka juga menghadapi tantangan tambahan ketika mencari bantuan.
Dan antara lain juga satu hal bahwa di sini tingkat tropi.
Cuman representasi Jokowi itu bukan ke Gibran.
Karena setiap teknik ini itu yang satu lebih ramah terhadap bunganya.
So yang pertama concert itu bulan Mei tahun lalu.
Cepet nih kayaknya urusan cuma berapa hari. Sampai
Indonesia pun juga pernah kena kan waktu itu di suatu pergelaran olahraga.
Yang ditugasi mengawasi mantan napi terorisme.
Aduh, buset dah. Kalau disuruh pilih rokok sama nasi, mungkin rokok kalau dipilih sama dia tuh.
Serahkan ke aparat penegak hukum supaya ada efek jerah.
Jadi bener bener gak ada gambarannya.
Kini, jumlah santri Pondok Tetira hampir melebihi kapasitas.
Di calung sendiri itu kan satu, secara irama akan sangat dinamis.
Berbagai ragam kuliner jajanan dulu hingga kini bisa menjadi pilihan.
Itu bukti bahwa dia memang student di sini.
Tapi banyak orang yang tidak tahu bahwa kita juga punya anjing banyak di sini.
Mulai banyak kunjungan-kunjungan persahabatan ke luar negeri dilakukan.
Ada memang upaya-upaya warga yang melakukan pemilahan di tingkatan rumah tangga.
Memulai sidang perdana di Pengadilan Negeri Kabupaten Kediri pada Selasa siang.
Melakoni usahanya sejak puluhan tahun silam sebagai warisan orang tua.
Jangan merusak personal branding artis itu.
Ya, jadi selain sampah kan bagaimana ada pengenalan di lingkungan.
Lalu ada yang baru ini BSU.
Sedangkan usia saya kan makin bertambah.
One of the main reason for the
Mereka cabut terus diganti sama sawit.
Kan sekolah hanya melihat soal kebenaran formil.
Jadi emang ini dari bahan peledaknya, dari targetnya, lalu dari karakteristik.
Saya bisa membuktikan bahwa walaupun sarjana, walaupun master.
Kepala Bidang Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Dinas Kesehatan DKI Jakarta mengatakan,
Saya juga kurang paham dia. Ngapain di
Tipsnya adalah agar terhindar dari kemacetan saat melaporkan atau mau melakukan pelaporan di kantor check-in.
Makanya regulasi itu sebetulnya untuk menutup itu ya.
Sehingga mereka bisa dapat bergerak di dalam kondisi lockdown ini.
Ini tari pakai topeng besi, rasanya gimana?
Kemudian banyak diviralkan di sosial media.
Nah, salah satu spot favorit di kawasan Mandalika ini adalah Bukit Seger.
Dan itu nggak akan ngejar dengan waktu batas 10 Maret tersebut.
Pada perdebatan TKDN TKDN.
Ia tinggal bersama istri dan tiga anaknya di rumah dua lantai.
Ya, 50 50 hingga 80 euro. Oke.
Bergengsi itu memang benar-benar ulang tahun SMA kita kan.

Mungkin ya ini dugaan atau analisa saya.
Nah, terus diganti waktu pertengahan semester.
Lokasi tempat pembuatan jenang gempol.
Ini bahaya juga nih, bisa luka ya.
Ini ada informasinya gitu kan.
Bilamana surat suara masih tersedia.
Cassandra Goldie adalah CEO dari Dewan Pelayanan Sosial Australia.
Tapi yang pasti dari Kementerian Luar Negeri dan dari KBRI ada komunikasi terus sama kita.
Kebetulan lagi mau keluar untuk makan siang sih.
dan berpusat di darat
Oke, itu kalau bilang recently itu. Ya.
Mulai dari rusak sedang sampai dengan rusak berat.
Tentunya ketika kita berinvestasi, kita pilih instrumen yang paling safety ya.
Bagaimana Anda melihat ini terhadap pergerakan bursa kita di pekan ini?
Setuju banget karena badannya keras kan.
Tentu ini mendapat respon dari publik termasuk dari mantan Ketua KPK, Wakil Ketua KPK, mantan PD KPK.
Serta nomor half marathon. Agus Prayogo sebenarnya masih punya satu.
Kaisar Naruhito sebagai penerus memiliki potensi untuk melanjutkan tren baik ayahnya.
Ditabung dulu liburnya biar lebih panjang durasinya menikmati Indonesia lagi.
Kucing kita sih alhamdulillah sehat. Nah terus karena lihat kondisinya kurang bagus kan, akhirnya.
Itu tadi informasi terkait dengan bagaimana.
Ini harus dibuka dalam gelar perkara.
Dia lebih pada pengasuhan saja.
Yang menyebabkan tidak bisa bernafas dan berujung henti jantung.
Tapi juga membuat pertanyaan lagi.
Nah, apakah nantinya ketika program ini dijalankan,
Agar tidak antri seperti ini nih, Mevri, seperti yang Anda lihat di layar.
Ada penurunan hingga 86%.
Dan kita juga merespon secara sama dengan gigitan nyamuk.
Menyimpan barang-barang gitu ya.
Ini perpanjangan SIM A dan C yang aplikasi ini hal yang baru.
Demikian juga dengan Undang-Undang Cipta Kerja yang semua banyak perizinan ditarik ke pusat.
Menduga tembakannya meleset karena melihat korban yang ditembak tetap berdiri, pelaku langsung berputar balik arah kembali mendekati korban.
Tapi mungkin tadi dari omongan Ya. Terakhir, terakhir ya.
Bahwa pemerintah memutuskan melonggarkan kebijakan pemakaian masker jika masyarakat beraktivitas di luar ruangan.
Buku. Khas ya.
Terus yang kedua masih layak untuk dikonsumsi.
Pneumonia dan ini menyebabkan kematian pada balita cukup tinggi.
Merekanya juga nggak dukung gitu.
Nah, kita justru ingin melihat bagaimana supaya masyarakat yang miskin dan rentan ini.
Saya berbincang dengan budayawan Romo Doni Ranuwijoyo.
Produsen, tapi tiba-tiba permintaan tinggi.
Masukin si minyak basah genep nih biar moist.
Pertama, Bank Indonesia itu lebih pede sekarang.
Ayo guys, waktunya kalian presentasi gitu nggak sih? Iya. Iya.
Itu akan mempengaruhi persona paling tidak yang ditangkap masyarakat hari ini?
Walaupun itu sakit, walaupun itu cacat, tetap kita terima.
Para pendukung seperti Marsha Langton dari kubu Ya mengatakan bahwa The Voice ini akan mengakui masyarakat adat atau pribumi dalam konstitusi.
Iya, iya sama ini sama-sama ini Chen, apa sama penjual-penjual kayak apa tuh alat yoga gitu pada laku Chen. Sama seperti
Sekitar tahun 2007, saya mulai latihan lagi nih.
Kalau nanti dua putaran ada beberapa waktu lagi.
Makanya neraca The Fed itu naik 300 miliar dolar.
Semuanya rata-rata pemain Hang Tuah kayaknya di BP deh.
Jika ada tangkai yang bercabang dan muncul akar yang masih kecil.
Ada kolak, sup buah, dan aneka gorengan.
Tetapi kayu besar kita harus melihat.
Bukan hanya jam tangan yang dihasilkan, perajin juga membuat jam dinding.
Kemudian 24 Agustus indeks kualitas udara 100.
Ada suburb namanya Prahran.
Bumi itu identik dengan tanah, dengan menanam.
Proses penggilingan menggunakan mesin molen sangat efektif.
Mulai dari bangunan, struktur maupun artefak.
Baru setelah itu kita ngelihat produknya, kita ngelihat bisnis modelnya.
Di musim lalu bersama.
Tapi bisa lihat nggak sih bahwa satu mangkok ini kan udah penuh banget ya.
Wilayah ini meliputi daerah Mataraman, Tapal Kuda, Pantura termasuk menggelar kampanye terbuka di Pulau Madura.
Bagaimana menempatkan orang-orang itu betul-betul berdasarkan.
Namun harus ditunggu terlebih dahulu selama beberapa jam.
Walaupun begitu, mereka adalah pahlawan-pahlawan olahraga Indonesia.
Plus anak, ada tunjangan kemahalan.
Saya tidak menyangka ternyata punya nilai rupiah.
Udah tumbuh keki yang ada akarnya lagi ya Pak ya. Iya.
Terus kemudian apalagi ini basicnya pakai agama gitu kan.
Masih banyak hal teknis di lapangan yang belum sinkron.
Hal ini bisa terlihat dari ranking Indeks Kualitas Udara Jakarta pada 22 Agustus 2021.
Akan jelaskan via sudut pandang.
Pelayanan yang menghambatkan, misalnya termasuk juga hal-hal ini misalnya Samsat misalnya dalam pelayanan itu juga mungkin akan terpengaruh juga.
Nah, peluang baru itu kadang-kadang menjadi sebuah ketakutan juga untuk melakukan terobosan ya, Mbak Leli.
Misalnya air 1 liter itu sekitar 14.000.
Serta tidak memberikan kuota bagi jemaah haji Indonesia.
Sekitar tahun
Apa kekerasannya bisa berhenti gitu ya.
Lantas bagaimana semarak Ramadan di Italia? Melalui sambungan daring kita terhubung dengan WNI yang ada di Milan, Italia.
Apa bantu-bantu adik-adiknya gitu.
Iya, kalau saya ingat dari awalnya ketika kita merekrut Shin Tae-yong itu kan mimpi besarnya adalah tampil di Piala Dunia U20 ya.
Dikembangkan pasca erupsi besar 2021 lalu, aplikasi ini pun memberikan sumbangsih menyelamatkan ribuan jiwa melalui peringatan dininya.
Nah, tetapi ini persoalannya kemudian apakah honorer-honorer ini juga nantinya.
Durian Bineka Bawor memang memiliki daging yang tebal, biji yang tipis, dan rasanya lebih lezat.
Satu kandang mati semua pernah.
Nah, macam-macam limbah organik dan anorganik itu semua tertumpah ruah ke danau. Seperti itu.
Terdapat pilihan makanan tradisional maupun internasional yang bisa dipesan di booth UKM UKM Surabaya.
Maka ini kemudian angkanya menjadi cukup dilematis.
Perendaman ini akan membuat beras ketan melunak.
Rumah dari pihak Israel dan juga.
Ya ada sih, tapi kan ya gimana caranya?
Semua zaman sekarang is about customer service.
And services that are considered intrinsically high.
Mengesankan bahwa itu adalah menjijikkan.
Terlalu bagus untuk menjadi kenyataan.
Jadi saat kami mendapat itu, karena fokus kami lagi ke pertandingan.
Oleh sebab itu mereka perlu memperpanjang nafasnya.
Tidak terlihat juga kewajiban scan Peduli Lindungi pada warga yang datang.
Yang kemudian nanti di akhir Maret kemudian diputuskan oleh penyelenggara pemilu, dalam konteks ini adalah KPU.
Di Indonesia kan vaccination itu cukup slow ya progresnya.
Sugi menambahkan pemasaran lewat marketplace.
Tadi Mbak Lely mengatakan sesuatu yang lebih inovatif pastinya.
Dan apakah kemudian pilkada bisa menjadi bargaining lain?
Benar-benar ini mah lebih dari healing.
Atau di luar TPS.
Jadi saya agak kaget ketika pas pertama itu sampai jam kurang malam baru azan maghrib.
Tengkulak akan mendapatkan harga kandang yang fluktuatif di setiap harinya.
Bahkan ada pihak-pihak tertentu melakukan upaya reklamasi dalam hal ini.
Dengan cara pemeriksaan kreatinin dan urin secara rutin.
Karena publik juga menyimak.
Semua penonton juga merasakan hal yang sama ini, Bang.
Yang menarik untuk didiskusikan sekarang.
Jadi tim nasional senior yang sekarang dipegang Sintayong itu sebetulnya hanya bagian dari kerja besar.
Agar supaya yang bersangkutan bisa tetap menjalani proses hukum ya yang kuat untuk supaya sampai ke menerima proses hukumnya dan ada vonis dan lain sebagainya.
Ini kita bisa kedua-duanya, Mbak.
Anda beberapa hal terkait suku bunga.
Jika ingin menempuh pendidikan.
Yang kemudian disambungkan ke dalam panel.
Mulai dari tas, tempat lipstick, tempat pensil adalah karya-karya awalnya yang laku dijual.
Waktunya tidak cukup ya.
Going out the next decade, going out the next 70
Beberapa item mereka punya stok.
Cukup kami antarkan, mereka masak, makan. Kan.
Ya semoga aja ini Chen gak anti klimaks lah dengan season barunya dengan jumlah tim yang banyak ini.
Pada saat koalisi Indonesia Maju ini dibentuk.
Proses ini membutuhkan ketelitian juga kesabaran.
Tanaman yang berasal dari Jazirah Arab ini.
Hal ini membuat status kependudukan menjadi faktor penting.
Karena kalau setengah matang melting di mulut.
Mungkin dari sekolahnya ya kurang ngedukung ya. Iya, pasti. You know everybody.
We really need to know what those impacts might look like going out the next few years.
Namun Profesor Roy Tasker, kepala penasihat ilmiah di organisasi lingkungan nirlaba Planet Ark.
1, 2, 3, tekanan darah bisa terkendali.
Atau peluang baru di saat kesulitan.
Dan kita banyak festival yang and acara-acara Indonesia di Melbourne.
Dan dia berbagi kepada rekan Sridin bahwa
Ketika ada masalah, backend yang dicari ya, wah, gagal bayar.
Crochetnya itu dibuat oleh perempuan-perempuan Indonesia.
Waktunya sudah terbatas sekali.
Kita bahas malam hari ini bersama Wakil Ketua Tim Hukum TPN Ganjar Mahfud,
Dalam setengah hari bisa mendapat 6 sampai 10 kg.
Nah, berbicara soal pasokan yang tidak langka.
Besar kemungkinan Anda sudah melihat penampilan Farel Prayoga.
Soalnya dari kecil emang kokoku orangnya kan ya santai gitu, nggak seberapa minat.
Misalnya nomor satu diasosiasikan oleh banyak pengamat.
Bagaimana kemudian negara Kemenkeu melihat ini, Pak?
Pada dasarnya hanya sekitar 13 jaman gitu ya, hampir 14 jam.
Dan malam ini atau paling besok kami sudah finalisasi itu ya.
Lalu Anda juga bisa dengan menahan diri ketika memesan makanan ataupun mengambil makanan.
Cukup dengan porsi secukupnya saja.
Kami kembali mengundang ketiga calon presiden untuk menuju ke podium masing-masing.
Jadi buku induk yang berisi kumpulan-kumpulan semua catatan.
Ketika dia melihat aksi Makassar, dia melihat itu sebuah heroisme ya.
Dan bagi saya kebesaran marwah itu.
Agak keras sih mainnya sih. Iya.
Tentu lebih banyak lagi pihak yang kemudian bisa terungkap.
Kita wajib ikut pelatihan, di mana di pelatihan itu nanti kita diajarkan bagaimana membuat.
Bursa Asia juga lumayan bagus nih pembukaannya.
Dan memang generasi milenial kemudahan mendapatkan pinjaman ini menjadi sangat-sangat fluid ya.
Sehingga olahraga yang disarankan mungkin antara jam 4, jam 4, jam 5.
Kejutan lagi ya Mas ya. Gibran juga masih bilang. Kejutannya Pak Jokowi.
Tentunya kita semua ya sebagai anak bangsa, kami dari sisi pelaku usaha.
Cuma kalau dilihat dari karakter permainan, saat ini Shin Tae-yong menurut saya pilihan yang paling pas.
Selain itu, yang lebih familiar untuk kita itu biasanya untuk makanan tambahan.
Inilah yang kita harapkan perusahaan BUMN makin hari makin transparan.
Di sisi lain kadang kalau pas saya di luar kota, luar pulau.
Jadi ada proses habituasi di situ kemudian membuat orang itu terbiasa.
Habis ngopi-ngopi sama temen-temennya, tumpah di sini.
Ia menggagas gerakan yang dinamakan sedekah sayur.
Sementara Ibu Negara Iriana Widodo mengenakan kebaya berwarna krem dengan rambut bersanggul.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Gitu ya, juga ya.
Boleh jadi pilihan saya beda dengan
Dea ya. Kalau di era Jamaah Islamiyah.
Itu paling minim risikonya untuk penerbangannya tertunda.
Jadi seandainya mereka memang punya sama-sama peluang untuk bertemu, berrekonsiliasi, dan menjalin lagi pertemanan dan kepentingan yang mungkin sinergis.
Supporter, penggemar. Tapi sayangnya pengelolaannya masih amatir, saya katakan.
Bahwa itu jelas-jelas bagian dari permintaan maaf.
Ya terus gue termasuk yang salah satu gini, Cen.
Diprediksi puncak mudik Lebaran tahun ini terjadi di Bandara Soekarno-Hatta adalah hari ini, Mevri.
Ya, unggulan basketnya bagus.
Rasanya saya mau membeli semua yang ada di sini.
Kakinya tinggal dua, dipotong itu di Cikarang waktu itu ditemuin.
Dengan kondisi Arya yang sekarang berapa kilogram berarti?
Padahal aku udah pernah ikut timnas 3 kali. Oh.
Kemudian ini juga kita imbangi juga untuk dehidrasi tadi.
Kita kalau bisa senormal mungkin seperti layaknya hari-hari biasa begitu.
Tips bagi Anda yang hendak bermain bowling di sini.
Sistem kelompok, sistem sama-sama belajar.
Oke, jadi kalau liburan benar-benar kita yang nggak mikir apa-apa.
Nah, itu kemunculan pertama di catatan Serat Centhini.
Kita belum pulih sepenuhnya dari dampak COVID-19.
Yang paling bagus dijadikan pati atau tepung seperti apa?
Tapi pertemuan-pertemuan panggung belakang ini bukan tidak mungkin terjadi lebih dahulu dari sekarang.
Sering juga muncul apa yang disebut sebagai sleep apnea ya.
Jadi kita bisa buka apa namanya video, kita bisa buka apa aplikasi m-banking, kita bisa buka aplikasi e-commerce gitu.
Artinya kalau banjir itu cuma sehari dua, itu nggak jadi masalah.
Kita latihan itu kayak 3 bulan sebelumnya ya, 3 bulan, 3,5 bulan sebelumnya.
Jadi rumah di Balikpapan Utara.
Atau seluas 328 MHz.
Dan itu terjadi dalam waktu 10 hingga 30 menit.
Pengecualian lainnya berlaku pada organisasi media dan partai politik.
Oh, yang bentuknya lengkung gitu ya?
Meskipun profesional sendiri juga lebih banyak juga mendapatkan political endorsement dari partai-partai politik.
Nah, terhadap pelaku tentu juga harus ada proses pendampingan.
Indonesia mengharapkan bahwa benchmarking proses harus dilakukan secara transparan dan objektif.
Polutan-polutan juga naik karena udara memuai.
Juga bisa mengenal aneka flora yang mereka lewati.
Tetapi jumlah itu tak penting benar baginya.
Tadi terkait dengan anggaran, kemudian jejak kasus.
Tanah yang lembek itu dibentuk.
Karena ini juga jadi pertanyaan banyak orang.
Program basket yang mahasiswa ya,
Dengan niat untuk menusuk polisi.
Setelah air menyusut, bumbu dihaluskan.
Alundene Bajo khas Nusa Tenggara Timur. Kalau dari Bali ada ayam betutu, sate lilit, lawar, dan
Kondisi gunung juga tidak terlihat karena cuaca yang berkabut saat ini.
Tri berpandangan masih banyak stigma yang melekat pada ODGJ sebagai sampah masyarakat.
Selain itu, untuk menghindarinya juga, saat ini Anda sudah bisa menggunakan fitur transaksi tarik tunai tanpa menggunakan kartu.
Selama saya bergabung di sekolah lapangan, saya belajar banyak.
Apalagi kalau Anda perginya adalah trip ke luar negeri.
Tapi Pak Jokowi justru memilih melakukan kunjungan ke luar negeri. Ini kan peristiwa momen dan apa.
Dan satu lagi, saya rasa anak ini kesalahannya tidak berdiri sendiri.
Dengan konsep yang Abang Merdi bawa gitu.
Antara 75 sampai 80% suara Golkar itu ke Prabowo Gibran.
Anak-anak dan orang dewasa yang terkena demam berdarah denggi tetap harus ditangani, dipantau,
Harus dilihat sebagai satu hukum kausalitas.
It will read, "A proposed law to alter the Constitution."
RSVP untuk konfirmasi kehadiran.
Misalnya jalur prestasi atau jalur zonasi.
Itu udah.
Ada yang menyulut atau ignisi.
Mungkin inovatif tentang stem cell dan lain-lain berkembang.
Maksudnya ada daycare, ada tempat main-main begitu, service-service yang gitu.
And then start to think of ways to demonstrate.
Jadi kemungkinan pakai pest control bisa lebih teratasi.
Perubahan apa menurut Bung Ridwan yang udah diberikan?
Jadi begini, beliau ini adalah orang dilahirkan dengan elemen air ya, air, air, air ini air besar.
Ya mereka tidak ngambil sama juga sama Satria Muda.
Saya mau ke Prof Cecep dulu.
Justru harus dilakukan oleh Kementerian Agama.
Tidak hanya itu, agar kualitas tepung beras yang dihasilkan juga benar benar baru.
Secara juridis formal selesai sudah TAP MPRS 33 tahun 67 itu.
Jadi ada kebebasan tetapi setengahnya ada pengaturan dari pihak penyelenggara platform.
Itu tadi mood swings itu sering.
Sekali lagi, dukungan keluarga itu penting di sini.
Dan sepanjang memang belum dicoret sebagai warga.
Sekarang tuh udah ada sosial media, kita bisa manfaatkan. Banyak banget cara mencari cuan lewat sosial media zaman sekarang tuh ada, kita bisa jadi konten kreator ya kan. Konten kreator yang ditonton menghasilkan AdSense.
Makanya sayang lah. Semoga aja dimainin juga di PJ.
Karena ini banyak yang putus asa di tengah jalan ketika membuka bisnis seperti ini.
Selengkapnya di Ruli Files.
Biasanya kan orang tuh butuh cerita gitu ya.
Kalau nggak ada lampu semuanya gelap gulita.
Dengan komoditas massal seperti ini.
Dan ya biar audiens juga, teman-teman juga, teman-teman Abbas Talk juga bisa ngasih prediksi-prediksi juga.
Mungkin mereka bisa lebih dapat pengalaman yang lebih mungkin ya dengan jadwal pertandingan yang lebih banyak dan lain-lainnya lah.
Dia langsung ditutup dengan kertas apa namanya itu, Bang? Kertas merang. Kertas merang dan juga dengan jaring.
Ini gejalanya mirip banget sama aku.
Biasanya penerbangan jarak jauh itu Anda bisa merequest makanan oleh pramugari atau pramugara.
Terus inisiatif anak saya nyelamatin gini.
Yang kedua, tentu KPAI terus melakukan langkah-langkah monitoring dan peningkatan kualitas pengasuhan itu sendiri.
Harapannya mari kita kembali untuk melestarikan hutan tersebut.
Setelahnya, taruh botol minyak di atas gelas plastik tersebut.
Jadi dari SMA itu sebenarnya udah suka basket.
Kondisi yang dijalani keluarga kecilnya ini ternyata juga ada dampak positifnya bagi sang buah hati.
Ini habis ngasih makan nih, sehari bisa habis berapa tuh Mas?
Dan kemudian istri saya meninggal 9 tahun yang lalu.
Setelah lelah mengelilingi kawasan Mangunan menggunakan jeep,
Kadang-kadang masih belepotan itu.
Itu nggak ada yang bisa di ini.
David, apa itu, Perdana Menteri Israel mendeklarasikan sebuah negara Israel state kan begitu.
Sedangkan dia variabilitas ya, jadi variabilitas.
Ada kuah-kuahnya macam-macam.
Kepala Hubungan Lembaga dan Biro Hukum Partai Demokrat dan mantan anggota DPRD DKI Jakarta periode 2009.
namun juga mereka merupakan hal kunci bagi jalan keluar masalah perumahan
Presiden. Nah, posisi hari ini.
Anda masih menyaksikan program spesial Imlek 2020.
Terutama membuat feed menarik untuk akun media sosial toko online.
Karena hasil panennya itu berkurang gitu loh, Mas.
Dua poros ini yang cukup akan.
Dan aloe vera sendiri adalah merupakan tanaman yang lebih tahan kering sehingga cocok untuk Gunung Kidul.
Indonesia menempati posisi lima besar, ada di urutan kelima.
Rakyat yang menderita, kenapa nggak negara aja menderita?
Ada di Surabaya, ada di Palembang, ada di Medan, ada di Bandung.
Tidak hanya di Jakarta, Car Free Day atau CFD juga kembali digelar di kota Surabaya.
Selamat pagi pemirsa, izinkan saya mengucapkan.
Kita udah punya 3 kantong di sini. Oh.
Claudia Penny, salah satu penikmat sagu.
Yang harus disiapkan di sini untuk menampung setidaknya ada kurang lebih 500 total.
Karena kita sambil belajar, oh seperti ini kita cara pengolahan tanahnya.
Ketiga, jangan abaikan proteksi pada gadget Anda.
Yang menggunakan transportasi umum.
Kemudian ada lantai yang dari.
The one in May, 2 days before the concert.
Pada saat kejadian penabrakan ataupun kecelakaan terhadap
Tutup mulut kita dengan sapu tangan bila ada.
Pembatasan ini hanya berlaku bagi BBM bersubsidi.
Dia bahkan juga sudah tidak mampu tidur terlentang.
Sungguh mengancam keberadaan anggrek yang tumbuh di sekitar lerengnya.
Itu hanya membayarkan bunganya saja.
Iya, tapi itu kan lingkungan yang sempit begitu.
Berkunjung ke Surabaya, Anda dan keluarga bukan hanya bisa belajar mengenal sejarah maritim di Indonesia.
Berapa orang dan dari negara mana yang terindikasi COVID ini gitu?
Sejumlah penumpang memanfaatkan cuti bersama yang bertepatan dengan Hari Raya Kenaikan Yesus Kristus untuk berlibur.
Dagingnya sedikit kering tapi lunak.
Kegiatan belajar mengajar tatap muka dihentikan sementara lantaran kasus COVID-19 di Kota Depok meningkat yang berasal dari klaster sekolah tatap muka dan keluarga.
Menurut saya sih kayak mungkin aksesnya tuh kurang lebar gitu kan.
21,7% atau sekitar 5 juta orang. Angka ini sudah
Oke, back dengan pakai bahasa Indonesia ya.
Harga makanan yang ditawarkan warung ini cukup terjangkau.
Oleh sebab itu, startup nggak boleh apa namanya terlalu overconfident bahwa investor akan pasti injeksi modal terus.
Jadi saya mungkin mau klarifikasi sedikit. Kita.
Kebijakan-kebijakan yang sebenarnya menjadi janji kampanye dari Prabowo Gibran, bukan menjadi janji dari kampanye politik pemerintahan Jokowi Ma'ruf Amin.
Yang tiap kali saya siap.
Pastinya si Indonesia Patriots akan mengejutkan cuman.
Bahwa Bung Karno bukan komunis dan tidak mengkhianati bangsa ini.
Hanya ia mengaku khawatir nantinya hasil jerih payah suaminya dicuri oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab akan kelestarian anggrek.
Menyaksikan penggunaan teknologi ini.
Kalau tidak cocok, maka alternatifnya Anda mau memilih berhemat atau Anda mau memilih untuk menambah penghasilan.
Lalu kawasan kawasan yang memang banyak sekali.
La ilaha illallah itu langsung menyentuh ke kolbunya.
Menjadi negeri yang tercerdaskan.
Mau nggak kalau kamu buat video perkembangan apa tentang makanannya, terus pola latihannya gitu.
Sehingga publiknya memilih Erick Thohir.
Merujuk pada komposisi kabinet yang ada selama ini.
Meski stok banyak, harganya yang mahal yang mencapai Rp50.000 per liter.
Maaf, agak habis tarian ya dibilang capek ya enggak, dibilang enggak ya juga sedikit-sedikit capek.
Kami akan kawal dua kasus ini.
Dari kebiasaan setiap orang.
Tetapi tentu saja merupakan bagian dari tadi yang saya sebut.
Jadi saya sih mengatakan berpendapat bahwa ini sudah sangat layak bagi pihak penyidik dan karena sudah lewat.
Dengan fitting baju, proses pembuatan pakaian dinas upacara ini telah selesai 90%. Putri Demes, Softan Herdiagama,
Dan optimisme itulah yang akan menjemput harapan.
Ia juga memastikan akar tak tertutup seluruhnya oleh ijuk supaya bisa terus berkembang.
Yang pemerintahnya menolak untuk menerima kembali warga negara yang dideportasi.
Atau tanggal 6 kemarin di hari Jumat, Mevri.
Sekarang udah berkurang gabungannya.
Juga tentang pola makan.
Itu udah udah Fix ya. Udah parah, itu.
Kesadaran warga dalam menjaga kebersihan menjadi kunci bagaimana kampung ini bisa merubah wajahnya.
Tentu itu harus lebih maksimal.
Di dalam Undang-Undang Dasar seperti hak grasi, rehabilitasi, dan lain sebagainya.
Ya terus kayak ada orang CLS, aku lupa siapa, susuk susuk susuk gitu loh.
Ya, tempatnya bagus.
Jika sedang musim youtube, dalam waktu singkat bisa mendapatkan banyak.
Ini soalnya kalau misalnya di sekolah gue ya, kembali ke sekolah gue lagi.
Namun, mayoritas penggemar olahraga lari akan memilih sepatu lari yang nyaman di kaki.
Untuk tidak lagi menerima.
Logam paling suka pada air.
Sukses untuk Fashion Week nanti.
Kalau SMA 2 kalah, pertemuan selanjutnya pasti SMA 2 naik level.
Leng itu bahasa Jawa yang berarti lubang atau dimaknai dalam tanda kutip sebagai lubangnya perempuan.
Tetapi peningkatan ini di dalam dua hal.
Body, meaning that they don't break down and can accumulate over time. This has earned them the nickname of the forever chemicals.
Karena kalau saya, posisi saya usia.
Apakah peraturan kepala badan intelijen ataukah peraturan kepala BNPT.
Banyak riset di sana tuh bagaimana.
Dimulai 5 tahun yang lalu.
Lalu bagaimana peluang Indonesia di final nanti dan apa yang harus dilakukan Shin Tae-yong?
Ya, jadi kita semampunya saja kalau misalnya ada kertas yang tidak terpakai.
Padahal belum tentu. Belum tentu gitu.
Kalau dilihat dari bumbunya sih sekilas mirip dengan opor pada umumnya.
Ini kan kayak ada apinya nih, kita lempar ke arah situ.
Ia tahu betul sejarah dan sisi gelap kampung ini.
Karena kan kata kita bicara kategori olahraga.
Langsung saja kita tanyakan saja yuk.
Rasa manisnya mirip karamel.
Ya, kalau Indonesia sendiri
Ketika tim menghadapi situasi bola mati, pemain seperti kurang tenang.
Ketika menunjuk suatu negara sebagai negara yang mempunyai kekhawatiran akan pemindahan.
Menurut saya, bagi The Fed, daripada dia menstimulus neraca The Fed-nya dinaikin,
Hampir semua ketika mereka memeriksa itu Sirekap yang dipakai dasarnya.
Untuk memantau mantan narapidana terorisme.
Oh, seperti begini begini kebutuhan di sana.
Laut yang luas pada malam hari.
Tidak perlu menggadaikan barang jika ada kebutuhan.
Dr. Samantha Lee menggunakan data yang dikumpulkan dari 600 orang remaja.
Kemanfaatnya itu sudah tidak ada lagi.
Kemudian R dan Bu Pece.
Konsistensi Endang tersebut mengantarkan dirinya mampu berwirausaha secara
Baik, Mas Bas, saya udah dapat poinnya. Kita harus kasih kesempatan ke Mas Ferry sebentar.
Ya, salah satu faktor yang dikatakan kami rasakan adalah penerbitan izin impor yang lambat.
Pendapatan yang dari parkir yang bisa diperoleh mencapai lebih dari 12 triliun rupiah.
Memperparah kualitas air Danau Tondano.
Ini tadi saya sudah ke danau muter-muter lihat sama nelayan. Mereka dapat ikan banyak. Ini kalau di danau sini yang masuk ke rumah makan apa saja ikannya?
Merasa hal ini menghalangi.
Kalau orangnya tidak kapasitas.
Kalau kita tampil di pagelaran internasional ya Bang.
Kita sudah tahu cara mainnya dan kita sudah bisa waktu itu meredam cara main Vietnam.
Jadi saya kira pada tingkat yang makro hal ini bisa dimengerti kalau itu terjadi terus.
Hanya diberikan kepada satu partai saja begitu Mas Umam ya.
Salah satu orang yang juga dekat dengan Pak Tito waktu itu.
Jadi bukan hanya orang sehat sebetulnya mendapatkan manfaat baik dari berpuasa pada organ parunya.
Halo Desi, selamat siang Desi. Bagaimana melihat antusiasme warga Jakarta memanfaatkan mudik gratis dengan menggunakan kapal laut ini?
Pernahkah mengalami hal-hal yang lebih buruk dari ini?
Harusnya bisa diantisipasi oleh.
Biasanya Ibu jualan di mana?
Ada juga loh tambahan lauk seperti tahu bakso hingga kikil.
Atau berhutang ke pinjaman online.
Kamar Dagang dan Industri Australia juga menanggapi perubahan tersebut.
Jadi kayak gini nih contohnya bikinan Ibu Janice.
Dengan memelihara sejak ukuran anakan, secara perlahan Anda akan lebih mengenal dan beradaptasi dengan perilaku tarantula.
Yang namanya impor pakaian bekas.
Tersebut. Salah satunya itu adalah molase.
Hubungan dengan dokter-dokter yang merawat atau yang selama ini memantau kondisi kesehatan.
Sebagai pengawas eksternal kepolisian.
Agar kemacetan yang sudah terjadi 2 hari ini bisa terurai.
Komplikasi apa sebetulnya akan terjadi?
Itu tadi dan lain sebagainya, Pak Edi ya.
Saya tak mau larut dalam cerita mistis.
Jangan lupa cocol sambalnya ya.
Kita masih memperoleh kesempatan bermain.
Ia terdaftar di 3 aplikasi pesan antar makanan daring.
Hampir beberapa rumah di kiri dan kanan jalan ini sudah
Memulai karir pada 2009, Liviana bergabung dengan MNC.
Orang terjebak untuk menyampaikan.
Yang diberikan kepada masyarakat menengah rentan dan juga masyarakat bawah.
Pasti sangat-sangat berharga banget lah.
Mau mendengar rasa keadilan masyarakat.
Nggak ambil di mereka, cuma mau harga, cuma mau ini semua gitu ya.
Tambahan kentang tumbuk bercampur krim dan mentega semakin melengkapi kelezatan stik saus gulai kurma ini.
Nanti setelah keringnya ini sekitar 60.
Dulunya kan konveksi, garmen.
Saya sangat bersyukur ya, sebelumnya tanggal 11-12 Januari yang lalu Kadin Indonesia telah mengundang seluruh calon presiden ya pada saat itu.
Tentunya yang mempunyai visi ya seperti daripada calon presidennya atau apa yang kemarin kita juga sudah mendengarkan sekali lagi gitu ya.
Karena rasanya tuh gurih.
Baik, kalau untuk tindakan mitigasi, sebenarnya panas terik atau suhu tinggi ini.
Selamat malam, Mbak Stephanie.
Dan juga tercatat 1.300 korban luka-luka dari pihak Palestina.
Maka yang kita lihat adalah baiklah dana kita punyanya berapa.
Di mana ratusan kendaraan setiap hari parkir di pinggir jalan.
Tapi diamankan sama security yang kemarin.
Langkah pertama adalah kita ambil dari 700 triliun tersebut.
Mungkin ya meskipun nggak turun tapi normal lah, nggak naik juga gitu, Mas.
Nah, itu nanti mereka kategorinya melalui ini.
Pas rame-ramenya itu ya jelas pas puasa menuju Lebaran ya gitu.
Asosiasi UMKM Indonesia atau Akumindo menambahkan,
Nah, itu yang kita khawatirkan kepada anggota rumah.
Dari masing-masing terdakwa yang bagian dari turut serta.
Ya, dan satu sisi dia juga turut meningkatkan toleransi jantung dan paru.
Dan dibandingkan tahun lalu, permintaan produk busana muslim dari mereknya meningkat hingga 3 kali lipat pada tahun ini.
Karena kalau di swasta itu banyak peraturannya kan.
Ibu dua anak ini bekerja membuat pati aren mulai jam 7 pagi sampai 1 siang.
Nostalgia ini pun memang menjadi hal yang mahal.
Kedua tersangka dijerat dengan pasal berlapis.
Dan mereka mengakui bahwa belum ada dapat bantuan dan mereka harus mengeluarkan biaya sendiri.
Karena yang bintang tamu yang kali ini lagi ada di Surabaya nih.
Sementara oksigen itu adalah esensial ya untuk merawat korban.
Habitatnya untuk menentukan jenis dan tipe anggrek.
Andai liga dilanjutkan nih.
Bukan kambuh kenapa? Kadang faktor dari liburan sekolah begitu.
Dan oleh karenanya harus dikelola dan dijalankan.
Petugas berjalan kaki memeriksa setiap bagian lintasan, tikungan, dan cat sisi sirkuit Mandalika dengan seksama.
Menjanggal di hati mereka.
Process and can actually set you up for discrimination.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo. Sukai, berbagi,
Ketika itu ia menjual ponselnya untuk modal membelikan indukan kecoa dubia.
Memastikan mungkin nanti harus menggunakan kartu vaksin.
Atau masyarakat yang belum mendaftar.
Dibantu para ahli diet, Arya berjuang untuk menurunkan berat badan.
Menetas, wah, bagaimana nanti berkembang biak, gimana nggak cepat kalau kecoak Jerman.
Pertama kali langsung wah selesai.
Bagaimana caranya kita dapat menghasilkan apa yang sudah kita lakukan.
Mereka sudah membuat satu sistem yang benar-benar sangat strict.
Atas laki-laki dan perempuan. Alat musik.
Takutnya kalau mau ngomongin kontrak, ntar gue nya jadi fokusnya kayak mau nge-push biar dapat sekian.
Kalau laki-laki penampilan saudara gitu kita mungkin dulu apalagi jenggotan.
Karena kalau dulu saya sebelum ini jadi wisata kan kerjanya di luar kota.
Dikira wanita, ternyata laki-laki.
Wah, luar biasa, saya habis full tuh.
Yang menarik lagi kalau kita bicara mengenai pelaku pasar yang mencermati.
Jadi awalnya pindah basket itu juga karena apa ya?
Nah, waktu itu Somai Cipsi ditawarin untuk ikut pelatihan dari BP POM.
Barangkali mungkin liburan berikutnya adalah liburan Lebaran.
Saya nanti bisa dicek ya apakah hadis ini.
Warga Desa Selopanggung tersebut berencana mengganti namanya menjadi Anang Sutomo.
Negatif itu kan hari itu saya keluar ke lab aja, pulangnya saya merasa kelelahan nggak ambil hasil.
Yang melihat itu hanya dikasih tahu bolanya lari ke mana.
Hanya dengan doa, dengan ruqyah, tetapi juga harus menggunakan obat-obatan untuk menormalkan dari neurotransmitter yang ada di otak tersebut.
Analisa saya bahwa harga telur ini naik disebabkan karena saat pandemi kemarin.
Kan selama ini orang-orang ngomong berbukalah dengan yang manis.
Lain dari posisi matahari itu panasnya kayak gitu.
Iya, ke Tanago itu berarti bapak lu juga ngelatih di Tanago atau gimana tuh? Enggak, udah.
Maksudnya lingkungannya udah enak di swasta gitu ya.
Adekuat itu faktor dominan apa?
Untuk mempersiapkan makanan untuk para pelanggannya.
Insting sebagai Polri atas suatu tindak pidana itu harus muncul.
Jadi kalau ada yang melanggar, ada yang bandel, sanksinya disuruh out.
Saya rasa ini ada banyak anak di pondok pesantren.
Belum lagi setengah gajinya harus digunakan untuk membayar cicilan motor.
Sebagai konsumen termasuk langkah pengembalian utangnya.
To recognise the First Peoples of Australia.
Pak Nadiem menurut saya yang hebat.
Sekarang alhamdulillah sudah kembali ke merah putih.
Kasus yang diperiksa sama Itsus itu.
Kalau kita melihat untuk suhu di Indonesia secara klimatologis ya, suhu udara.
Khususnya jaksa penuntut umum ketika menuntut Firly Bahuri ini.
Jadi Rumah Sakit Ahmad Mukhtar ini adalah pusat penanganan korban, baik yang selamat maupun yang meninggal dunia, untuk ditangani.
Keberadaan Vanda tricolor merupakan hal yang istimewa.
Ternyata memanaskan makanan yang sudah menginap di lemari es dapat mengurangi gizi dari makanan itu sendiri loh.
Bukan di Ubud nih, tapi di Bekasi nih.
Persoalan prosesnya, proses putusannya.
Ada juga komoditas lain yang juga ikut mengalami kenaikan, salah satunya adalah bawang merah.
Setelah beberapa hari adanya itu ya harga-harga eceran tinggi gitu.
Rata-rata harga jual dari kandangnya berkisar Rp26.000 hingga Rp27.800 per kilogram.
Betul semudah itu untuk menemukan penghubung, menemukan mereka yang menyediakan ginjal.
Mereka menangkap ikan dengan cara jaring seperti ini nih. Nah, ini.
Jadi jangan kemudian dibiarkan saja menjadi tanggung jawab kewilayahan.
Aba bersama sang anak Malia memutuskan membuka sebuah rumah makan dengan menu andalan ayam goreng.
Setelah disorting nih, PR selanjutnya kan melipat ya.
Kita akan pantau terus bagaimana ya bursa pertandingan Liga 2 ini yang juga menarik.
Karena mereka banyak pemain-pemain yang versatile gitu.
Yang menjadikan bola tendangan bebas yang berbahaya.
Karena listrik padam, sumber-sumber air mereka yang biasa mereka gunakan dari saluran irigasi pengairan sawah juga tertimbun oleh tanah dan juga material gempa.
Kalau di Australia kan sangat, sangat agak sulit untuk buka perusahaan apa pun.
Kolaborasi dari dua bahan berbeda ini menghasilkan cita rasa yang
Maka seluruh persoalan akan cepat diselesaikan.
Rabu pagi mengimbau masyarakat kelas menengah.
Dan itulah tadi sejumlah prediksi dari perkembangan teknologi berbasis digital yang masih akan terus dikembangkan dan disempurnakan pada tahun-tahun mendatang.
Dengan data yang disiapkan oleh Dukcapil ya.
Dan itu mengundang hama kecoa yang lain juga datang.
Nah, ini ada Kapten Teja.
Ya, itu artinya penghapusan tenaga honorer ini akan berdampak luas.
Kalau kita fokusnya Monvera Sejati itu dengan brand rasanya Vera itu memproduksi olahan minuman.
Iya, sebenarnya kalau saya boleh menjawab pertanyaan apa sebenarnya Nempari itu.
Dari politik identitas menuju pada isu isu yang tidak kalah berat.
Beda, Kak Angel kan emang super, bisa apa pun.
Terima kasih Pak Edi sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Tapi satu hal saya kira yang kita saksikan bersama.
Sejak kecil, ia dan keluarga memang menyukai dan memelihara hewan di kampung halamannya di Makassar, Sulawesi Selatan.
Oke, sehat-sehat ya Mas ya pastinya.
Sore ini kita akan membahasnya dengan Wakil Ketua Umum Partai Golkar Erwin Aksa dan pengamat politik Universitas Paramadina Khairul Umam.
Direktur Operasi Keamanan dan Pengendalian Informasi BSSN.
Hal-hal yang kita tidak sempat lakukan.
Basis, in living in fear of becoming homeless on the one hand.
Yang sudah memiliki tiket online.
Sama tuh berarti kejadian sama gue tuh, Cen.
Lulusan Cina yang punya kemampuan hebat.
Yang tadinya happy jadi sedih.
Harganya kurang lebih segitu, nggak ada, Pak.
Masa lalunya yang kelam sebagai pecandu narkoba dan minuman keras sempat membuat hidupnya berantakan.
Sur gini lah. Sur. Ada suara.
Artinya banyak yang buka bersama juga kayak di sini itu.
Mengagumi kecoa sejak berusia 7 tahun.
Karena membersihkan si daging-dagingnya ini nih.
Memang kalau di sini Pak, kalau untuk pupuk kimia itu sangat mahal.
Meski gagal finish dan pecah rekor hari itu, sang prajurit belum menyerah.
Masih bisa mendeteksi virus yang terdapat dalam tubuh.
Di beberapa tempat kenaikannya itu mencapai 70 sampai 80% untuk tahun ini.
Kemudian Gibran Rakabuming sebagai seorang wali kota.
Bangunan lama di Selekta ini saat ini masih terlihat di beberapa bagian di kolam renang serta wisma peristirahatan.
Bisa dilihat dari etalase atau cara mempersiapkannya.
Modal yang mereka miliki harus dipanjangin.
Kalau kita mengetahui permasalahannya, kita tahu dampaknya.
Indonesia Patriots juga punya impact lah bu.
Ini kan harusnya orang dewasa di sekitar anak ikut bertanggung jawab.
Selama ini, masyarakat hanya bertani padi lokal di bagian hilir.
Dan juga kuliah sejauh ini apakah sudah boleh 100% atau tidak, Mas?
Tapi di Direktorat Penegakan Hukum Lalu Lintas.
Ya, harapannya kalau untuk bergabung dengan mereka.
This is not a normal.
Penyakit ini disebabkan oleh kerusakan sistem syaraf pusat atau otak selama masa perkembangan otak.
Baik dengan mendirikan tenda darurat maupun menuju rumah sakit terdekat untuk mendapatkan pertolongan pertama.
Dan krim sup hingga chicken stick dengan saus jamur.
Jadi istilahnya sama lah istilahnya.
Nah, apa nih Mbak tips yang sederhana yang bisa diterapkan sebelum kebablasan dengan utang, Mbak?
Ini masih agak yang, oh ini masih agak lengket. Ya, yang lembek ya. Tapi kalau yang bawahnya nih sudah mulai keras nih. Ya Panas juga ya ini kalau saya hitung-hitung didiamkan baru sekitar 2 jaman. Lah cuacanya.
Keluar. Bangunan hancur tuh, ya Allah.
Lalu kemudian bom Kampung Melayu juga yang pada waktu itu meninggal.
Dan suhu di Indonesia juga masih di kisaran 33 hingga 36 derajat Celcius. Pak,
Kami mulai tahun 86 terpisahkan.
Itu pun kita tidak bisa tutup mata, tutup telinga, memang kita masih kurang terkait dengan infrastruktur itu ya, Pak Indra ya.
Dan kita wajib memberikan pendidikan politik kepada anak cucu kita.
Dengan mekanisme itu. Saya kira pemerintah tahu persis masalahnya di mana.
Ataupun pelaku bisnis transaksi kripto.
Jadi kan ini juga satu pengalaman baru juga dari sisi itu gitu.
Dan upaya penindakan yang KPK lakukan, kami pastikan juga selalu kemudian dibarengi dengan upaya-upaya pencegahannya.
Pemerintah akan menerapkan program vaksinasi COVID-19 mandiri atau berbayar pada tahun depan.
Jadi dari kami nih profesional.
Tapi sering kali nggak banyak yang ngerti itu.
Ya, tentu pertama kita harus menghormati keputusan
Karena memang belum beroperasi secara penuh.
Tetapi ketika dia jatuh.
Maka cukup kemudian yang dibongkar adalah jaringan.
Jadi tahapan pindah memilih ini agak panjang.
Dan terlilit utang demi gaya hidup dan hubungan sosial.
Ingin merasakan sensasi bermain sambil berolahraga di mall lainnya?
Biasanya Bank Indonesia itu akan lebih cepat gerakannya dibanding The Fed.
Tetapi tak banyak orang yang mau peduli dengan sekelilingnya.
Nah, ini eceng gondok itu salah satu cara untuk membasminya hanya bisa dengan diangkat seperti ini.
Terus nomor paspornya di sini juga ditunjukin.
Iya, sekali lagi, jadi kesalahpahamannya orang beranggapan bahwa puasa itu membuat lemes, itulah yang sebenarnya juga menjadi mitos ya.
Yang disusun oleh Tis Ochiosi untuk SBS News dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Dulo mengaku dirinya membunuh 7 orang dari 9 orang korban.
Terkait dengan peruntungan tadi sempat di-spill.
Ini bagian kecil saja ini senior dari Sinteyong.
Mega merasakan ya kalau Mbak Rifana saja sudah menyampaikan ya sah-sah saja. Namanya juga ini.
Di Indonesia fashion itu masih dianggap sebagai entertain.
Lalu pastikan bagaimana sebenarnya pengawasan.
Kita bersyukur Danau Tondano ini sekarang sudah punya RDTR, Rencana Detail Tata Ruang. Tata Ruang.
Ya, menerjemahkan apa yang muncul ya.
Antar kelompok rumah tangga.
Langkah kedua adalah melihat kalau misalnya memang ternyata dananya tidak mencukupi.
Bahwa yang dilakukan oleh Jubai dan yang dilakukan oleh Anda, ya.
Ya kalau dia curang, kenakan sanksi.
Bangunan modern ala-ala mall gitu ya. Tapi ketika kita sudah ngelewatin pintu ini,
Setiap hari, Dakia harus menggiling beras yang telah direndam selama satu malam.
Soalnya gini juga, jadi tuh guru olahraganya kurang dukung sama kayak basket gitu.
Dari FOMC meeting di bulan Februari sebelum bulan Maret.
Punya poni panjang yang bisa dikepang-kepang gini.
Ya kan iniin kena adiknya gitu. Mau.
Atau salah satu penyedianya?
Memang kalau dulu harus karantina.
Seperti yang tadi Mas Nugi sampaikan bahwa.
Ribu orang di antaranya tidak tersentuh akses kesehatan dan rehabilitasi sosial sehingga terpaksa dipasung atau bahkan ditelantarkan.
Karena memang sesungguhnya nomor urut itu adalah penanda.
Hingga pada saat seperti itu.
Apa yang dilakukan oleh Israel.
Harus mengikuti tes kan karena.
Membuat Sigit ingin benar-benar keluar dari jerat narkoba.
Banyak juga konflik yang bukan hanya fisik tapi juga psikis misalnya.
Urusan utang negara, beban anggaran.
Leading into the concert day itu kita latihan 3 kali seminggu.
Itu pagunya meningkat terus dari 200 triliun menjadi 300 triliun.
Hingga 1 juta rupiah per buahnya.
Nomor satu melekat pada pasangan Amin.
Alasan benar, perintah yang terjadi adalah perintah ilegal.
Dan kibas-kibas ekor pertanda suka.
Dari sambal terutama dari kuahnya juga.
Dan kita harus siap dengan konsekuensinya.
Dijual seharga 12 hingga 32 ribu rupiah per porsi, ternyata camilan ini cukup ramai diburu warga Jakarta secara online.
Ya, Valencia Marathon 2022 itu menjadi salah satu pertandingan penutup di tahun 2022 buat saya.
Setiap harinya menghasilkan 145 kg telur.
Manfaatnya juga tidak akan banyak untuk agenda-agenda strategis nasional ke depan.
Dan sebaliknya itu tadi, bahwa yang
Barangkali mempunyai kondisi batin yang lemah.
Kan mulai tahun 90-an, nggak tahu 90 berapa, yang masih di buk merah. Sampai
Ada tenaga gizi, ada kader, ada bidan desa, serta puskesmas di Kabupaten Bekasi.
Karena kan kebetulan saya juga mau masuk kerja kan, jadinya saya tunggu aja.
Bertransisi ke energi yang terbarukan itu.
Mayat sudah membusuk di bawah tumpukan pakaian kotor dan meja kecil.
Tidak ada kelompok jaringan yang tertangkap.
Jadi minimal kalau tangan kita di sini mungkin ada sedikit ruang untuk dada kita bergerak.
Banyak komoditi begitu ya. Saya
Nah, ini tentu kesan untuk ditutup-tutupi.
Simbol-simbol negara ini terutama kantor polisi.
Apalagi hal-hal yang di dunia ini yang masih bisa masuk akal kan.
Jadi kita berpikir gimana nih caranya.
Di beberapa negara tentunya juga ada tradisi buka puasa bersama.
Tapi yang menjadi menarik adalah kalau ini terjadi rekonsiliasi berarti akan besar sekali konsolidasinya.
Ternyata lebih dari 70.
Dokter spesialis jantung Wisnu Aditya menjelaskan kejadian itu disebut juga crowd crush.
Tentunya kan biasanya untuk berat badan yang umum.
Kami setelah adanya pelaksanaan vaksinasi di PTN kami ini.
Atau membuat produk lebih tahan lama, misalnya lipstick, eyeshadows, dan alat bedak yang tahan lama. Should we be concerned about this? Absolutely. Are people aware?
Kepada orang tertentu yang akan mendukungnya untuk pemilu 2024.
Ada Chanatip, ada Adisak, ada Theerathon Bunmathan, ada Teerasil Dangda.
Seperti kemarin saat kami isolasi, itu ditangani oleh Sudinkes Jakarta Selatan dan dipantau oleh Puskesmas Jagakarsa.
Ke mana harus menyimpan tamparan muka ini?
Alhamdulillah, mudah-mudahan masih banyak pengusaha lain yang akan memberikan bonus kepada tim kita kalau juara nanti ya.
Apakah sama seperti tahun lalu atau gimana tuh?
Tadi sekali lagi ini pertaruhan.
Jadi ya kita ngobrol-ngobrol aja seperti saat ini sama Abu sama Vincent.
Banyak sekali kasus yang dilaporkan.
Kita beri beban tubuh saja sedalam kurang lebih.
Sekarang ini yang menjadi concern utama sebetulnya adalah oksigen.
Tabir surya itu sebenarnya harus dipakai di seluruh area kulit yang terekspos atau terpapar matahari.
Kan ibu-ibu kayak belanja ya. Ini crochet.
Maka dia akan punya potensi komplikasi walaupun penanganannya juga cepat.
Bank Indonesia menargetkan migrasi dapat selesai pada 31 Desember 2022.
Ini karena antara lain pengelolaan Twitter selama ini tidak terlalu baik.
Kita ngomongin ini lah awal-awal karirnya lah, Chan.
Itu tarian lengger dicipta dengan gerakan-gerakan keseharian, sehari-hari.
Kita lanjut ke kuliner nasi goreng legend nih yang sudah berjualan sejak 1990-an.
Dan terakhir kita punya pegangan yang kita sebut dengan Pancasila.
Ia juga mengatakan nota pembelaan ini ditulis oleh seorang perempuan yang disakiti dan difitnah.
Apalagi tahap yang lumayan panjang dan gak tembusin satu desainer aja tuh bisa sampai 5 sampai 6 casting.
Boleh nggak sih kalau mendengar mungkin sepersekian bagian dari salah satu lagu yang pernah dirimu nyanyikan?
timnya kan, kita tanya lagi.
Ataupun dengan barang bukti lainnya, Pak Ali Fikri?
Riset untuk membuat bibit kedelai yang bisa beradaptasi di iklim tropis Indonesia pun belum tampak.
Valencia Marathon 2022 itu menjadi salah satu pertandingan penutup di tahun 2022 buat saya.
Di spektrum frekuensi 700 MHz.
Jadi Anies Baswedan, Ganjar Pranowo.
Ini orang kok sudah ngamuk, sudah gila parah.
Menteri Agama meluruskan kabar terkait adanya informasi mengenai pemberhentian umroh satu pintu.
Mengenai PFAS, sebuah bahan kimia yang banyak dipakai dalam beberapa produk rumah.
Kalau nggak sukanya, kalau lagi nggak ada pelanggan.
Paling tidak ini suatu yang sangat meringankan.
Sudah ditutup pendaftaran pada tanggal 21 Juni.
Ya, Mbak Nana, tentu semuanya akan dihitung kembali.
Jadi minuman kemasan, mie instan masih atau udah enggak sekarang?
Saya kira ini mengkonfirmasi yang disampaikan oleh Mas dari PMI tadi ya.
Sama ini ada chicken sticknya, dua ini Rp18.000.
Mari kita bekerja untuk rakyat kita.
Angkutan umum itu kalau tidak terintegrasi dari sisi koordinasi.
Dengan berbagai liku-liku ya.
Dan pertanyaan tentang kematian itu termasuk salah satunya.
Dan itu bahkan sebelum Anda diundang untuk mendapatkan wawancara.
Pengalaman berinteraksi dengan santri ODGJ dan pecandu narkoba.
Tawar menawar atau harganya gitu ya.
Kemudian juga prosedur untuk pemotongan.
Tim DBL All Star lo yang terakhir.
Sebab anak itu terbilang aktif. Kenan banyak melakukan aktivitas fisik bersama temannya.
Tapi yang menarik adalah tadi saya beberapa referensi saya baca.
Jadi tidak memvalidasi emosi mereka.
Makanya saya lebih senang sebenarnya petugas TPS.
Ya rumah jauh dari SMA 1 gitu.
Yang disusun oleh Catriona Stirrat untuk SBS News.
Padahal aktivitas vulkanis bisa dideteksi.
Walaupun domba terkenal dengan baunya yang kurang sedap,
Biasa tuh ya 30, 35 sampai 40.
Dari apa yang kita mau gitu.
Dari Pak Irwan sendiri ada upaya nggak sih untuk bisa dikatakan mungkin
Tetapi mungkin perhitungan finansialnya itu kurang ekonomis gitu.
Menurut saya ada satu kekurangan yang ini harus kita evaluasi.
Pria 23 tahun tersebut mulai beternak domba 3 tahun lalu di lahan seluas 2.500 meter.
Kalau seandainya lakukannya itu dalam arti.
Antara diumumkan akan konser di Indonesia.
Kalau cerita sih sebenarnya untuk kasus kucing rescue ya.
IBL ini, IBL rebound ini. Iya, benar. Jadi jangan lupa loh bahwa apa namanya?
Untuk seluruh penyakit yang dirawat saat ini.
Dan juga untuk usaha mikro dan juga UMKM.
Timnas ke timnas muda Indonesia.
ketika overpopulasi itu tidak bisa ditekan
Nah, ini yang mana yang benar kan?
Dibanding dengan Pak Prabowo.
Kalau konteks mafia, saya kira yang penting adalah Kejaksaan.
Ini menyebabkan berbagai masalah kesehatan.
Itu ada AC untuk.
Sehingga itu memutuskan sumber air untuk mereka dapatkan.
Ataupun tidak melakukan reaktivasi secara langsung datang ke kelurahan.
Kalau misalnya saya kemarin seringnya ke yang Turki.
Anggota Dewan Aliansi Rana Ibrahimi mengatakan.
Untuk waktunya bersama kami di CNN Indonesia Today.
Ya, dari unsur unsur lain.
Mulai dari Rp5.000 sampai Rp20.000.
Nah, ini di dalam siklus alam, dia sangat penting di dalam dekomposer atau pengurai bahan-bahan organik di hutan.
Seseorang bisa disebut sebagai lengger bila piawai menyanyi atau menguasai teknik sinden.
Kita mau menonton itu sudah boleh full.
Jadi bisa dua kali lipat tuh.
Apakah Anda merasa ini masih bisa ditoleransi atau harus diberhentikan dulu?
Karena murah meriah dan aksesnya terbuka untuk umum.
Tepat bagi timnya. Jadi hal-hal ini.
Konsep all star tuh salah sebenarnya katanya.
Jadi kalau bisa disimpulkan sementara.
Dari lantainya pun itu sudah mulai miring.
Otak dan syaraf. Dan yang tidak kalah penting, belut dengan berbagai kandungan vitaminnya baik.
Saat ini Adi Kurnia Setiadi mengaku menyiapkan dana 1 miliar lebih.
Pelanggan salon sapi mengaku menggunakan jasa salon sapi untuk memikat para pembeli.
Untuk juga nanti merekrut mereka ini.
And then the biggest one that I have recently joined.
Makanya aku berkomitmen untuk
Kerusakan fisik maupun pengungsian yang tak sedikit.
Artinya, pencegahan untuk pemindahan ibu kota hanya menyelesaikan masalah di Jakarta.
Bata ekspos digunakan untuk membuat sekat dinding pada rumah.
Mungkin juga akan bekerja secara sistematis dan efektif, efisien kan begitu kan?
Sebelumnya pada hari Senin lalu, juru bicara Satgas COVID-19 menyampaikan adanya tren kenaikan jumlah pelaku perjalanan luar negeri yang kembali ke Indonesia.
Dengan mantan terpidana terorisme Sofyan Sauri. Selamat sore.
Nah, kehidupan di masa lalu ini yang membuat akhirnya orang tua tidak bisa beradaptasi dengan situasi masa kini.
Bagaimana kolesterol bisa menyebabkan serangan jantung?
Menggunakan alat alat seadanya, anak anak bisa belajar sambil bermain di rumah.
Pengunjung pun bisa menikmati onsen selama 2 jam.

Pernah dicibir yang intinya ngapain sih jadi
Dusun Butuh pun semakin ramai dikunjungi wisatawan.
Pohon aren itu ada besar, kecil, pendek, tingginya.
Untuk yang di early stage, seed stage ya, terutama seed stage yang angel investor dan sebagainya.
Jadi bagi beberapa orang mungkin akan lebih baik kita membayar.
Disebutkan bahwa pusat belanja ini dijual dengan harga 450 miliar rupiah.
Tiket masuk peak season Rp95.000 per orang.
Akibat banjir yang merendam wilayah Demak, Jawa Tengah, sejumlah warga korban banjir yang mengungsi mulai terserang demam dan penyakit gatal-gatal.
Saya konfirmasi ini total semuanya.
Misalnya untuk haji atau umroh lah, umroh saat ini.
Presiden Abdurrahman Wahid saja di tahun 2000 pernah menyampaikan permohonan maaf pada keluarga PKI.
Di Australia ini dari awal.
Ada Coach Gibi yang juga menerapkan sistem yang
Bagi kelompok ini, bagi kita yang normal.
Terakhir, Mbak Cassandra, jika kemudian terjadi tindakan kekerasan di lingkungan internal ataupun keluarga,
Kalau misalnya Mas Adi tidak menyarankan untuk.
Dokter spesialis paru, Dr. Anang Isnin.
Betapa kayanya rasa laksa ini?
Dan sesuaikan pemilihan instrumen berdasarkan profil risiko.
Malam, Reinhard. Terima kasih. Kabar baik. Assalamualaikum.
Nah, ketika mereka berdoa, memanjatkan doa kepada leluhur.
Ago. Oh, really? Yeah, so Yeah, once. So you've been to Indonesia before?
Dan dari perbedaan varian-varian kurma yang paling terlihat itu adalah dari warna.
Untuk itu, ia menyiapkan langkah antisipatif di 4 wilayah lokasi wisata di Jabar yang sudah dibuka.
Nah, itu menurut saya sudah ke arah gangguan yang sifatnya kekeselamatan.
Belakangan, aksi daur ulang sampah banyak digalakan sejumlah pihak.
Jadi diturunkan lagi seterusnya. Step by step
Ya, sekitar sebulan yang lalu itu 40 dari rawit merah, sekarang jadi 85 sampai 90.
Ya enggak, ke sawah, ke mana aja.
Tapi harganya sudah sangat membantu sekali untuk menekan harga di pasaran.
Untuk masalah ketepatan subsidi ini tadi, Mas Abe?
Pedesnya ada, asemnya ada, gurihnya ada, tapi juga ada rasa segernya ngeblend jadi satu.
Nah, ini yang tidak diinginkan oleh Ibu Ketua Umum.
Betapa tidak, di Jawa Timur saja dari data Dinas Pertanian Provinsi,
Banyak di antara mereka yang kebingungan dengan kebijakan baru ini.
Sebenarnya lahan-lahan yang sudah ada itu mereka bisa intensif.
Pasarnya menurut saya masih tetap besar ya.
Yang kemudian ditafsirkan sebagai harapan, kemenangan, dan seterusnya.
Nyatakan bahwa bom bunuh diri itu haram.
Saya denger musik aja di jalan kadang bisa joget-joget sendiri gitu udah.
Sementara itu, minyak goreng yang sempat langka kini terlihat kembali berlimpah.
Sama dengan dorongan yang ada di saya.
Ini bicara soal penyakit ginjal kronis.
Coba kalau Anda lihat di Jepang itu kecoa kan lambang yakuza.
Kita akan lihat bagaimana perkembangan Twitter ke depannya di tangan Elon Musk.
Mereka yang berbicara ilmu sosial.
Tetap yang menjadi apa?
Biasa tanang-tanangnya tanganua anunna, vitaminna, kakurangi.
Asih, dan Rumah Sakit Mutiara Bunda.
Apakah kemenangan Indonesia versus Singapura ini benar-benar sepenuhnya karena kemampuan atau skill pemain saja?
Dr. Johan mengatakan, untuk menjaga kesehatan mata,
Jalan pintas begitu tanpa Anda sebelumnya.
Setidaknya bagi penonton akan mendapat di pemirsa ya.
Ada orang bilang ini adalah pertanda kalau mau dapat rezeki.
Denny Sumargo lebih susah dijaga daripada Kelly Purwanto.
Malamnya story-nya keren-keren.
Sayuran yang mengandung ruas-ruas. Contohnya adalah sawi, Kubis, kol, atau sayur bening. Kubis, ya.
Hasto menambahkan, PDIP dan Ketua Umum Partai Megawati Soekarno Putri selalu mencermati dan menilai kinerja kadernya.
Apakah ini sebenarnya jebakan, Mbak, mengingat banyak sekali teman-teman.
Agak sayang kalau dia nggak dapet menit ya di Patriots.
Jadi kadang-kadang yang punya utang bisa jadi lebih galak daripada yang memberi utang.
Masih ada warga yang memiliki pendapatan di bawah UMK yang sudah ditetapkan.
Nah ini Chen kalau ngomongin di Hang Tuah berarti kan.
Alan dinilai menjadi salah satu generasi muda yang berkontribusi positif.
Terutama di wilayah pasca bencana di Sumatera Barat.
Tapi Pak Jokowi kan berani nggak?
Mas Sofian, apa kemudian faktor yang membuat mungkin teman teman Anda
Vina mampu memproduksi hingga lebih dari 100 box bekal anak perharinya.
Ini publik kita ini bisa menafsirkan secara linier.
Diuji coba lagi semua teknisnya, SDM-nya, teknologinya.
Jadi emang governmentnya itu sangat hands on.
Masih belum puas makan bakso di pinggir jalan?
Kalau RC itu kan dia ada di tempat.
Apakah ini berarti bahwa pemerintah sendiri ini
Apakah ada di luar bagian luar sirkuit ataupun di dalam sirkuit.
Jadi kalau kami berdua sih udah ajukan cuti untuk hari Ramadannya aja supaya kami bisa sholat Id.
Kalau di sini hanya ada satu menu bakso saja.
Dan proses transisi yang tadi disampaikan.
Misalnya, figur ayah dari paman atau kakek dan figur ibu dari tante atau nenek yang setidaknya bisa memberikan dukungan emosional.
Apakah ada potensi penyalahgunaan kewenangan di sana ya.
Yakni pemasaran melalui internet, bantuan pendanaan, serta penciptaan permintaan. Diana Valencia, Septiadi Pradana,
Nah, kalau soal tadi mencampur adukan politik, lu tadi udah singgung.
Baik hubungan dia dengan kelompok besar.
Dan memang benar adanya dari pihak pedagang sendiri menyatakan dengan terjadinya kenaikan ini justru tidak menambah keuntungan mereka.
Terima kasih, selamat malam.
Payung besarnya itu adalah terkait
Nah, ini kita belum tahu persis nanti seperti apa.
Katakan sahabat saya bahwa target itu Sinteyong mempersiapkan U20 itu pasti.
Kalau saya lihat nih memang beda banget ya Pak situasinya.
Dan mendapatkan keuntungan yang signifikan.
Setau gue kalau di uph itu bukan.
Tahun 2015 itu kedalamannya tinggal 15 meter.
Kalau misalnya menurut aku ya, menurut aku tuh kamu mesti punya keinginan untuk nyanyi.
Nah, sepertinya akan ada di angka 70-an dalam bentuk pajak dan PNBP sebenarnya.
Serta serat yang kalau kita konsumsikan ya.
Untuk dilakukan deteksi dini.
Ada komunitas alumni SMA, alumni SMP, alumni perkuliahan yang biasanya mereka gathering sebulan sekali.
Sekarang mereka sudah masuk fase kelima.
Di lingkungan yang menganggap pendidikan tinggi itu tidak penting.
Ketika nantinya wacana ini betul akan dijalankan pada tahun depan, takutnya akan menghambat atau memperlambat gelaran vaksinasi gratis ya untuk masyarakat di kalangan lainnya.
Pembenahan, sejauh mana pembenahan.
Sama pentingnya nggak sih dengan kesehatan fisik gitu?
Selanjutnya saya akan ikut ke tempatnya Bu Dakia.
Di satu sisi kita melihat semangatnya bagus konteks rekonsiliasi.
Perceraian misalnya atau gonjang-ganjing orang tua di pengadilan, yang pertama adalah
Melanie pun sudah mengoleksi medali dari Six Stars World Marathon Major.
Baik, kita ambil aja misalnya seseorang berpenghasilan 10 juta rupiah setiap bulannya ya, biar mudah.
Ini ada sebab kematian.
Tanda kutip ya, konflik itu kan bukan terjadi di antara Prabowo dengan Ibu Mega.
Petani kecil, buruh, juga kelompok-kelompok lainnya yang ini terpinggirkan sama industri.
Mahkamah tengah menghidupkan optimisme.
Dia bilang ada benarnya juga bahwa yang jadi masalah adalah bukan masalah skill pemain basket kita, tapi kesempatan timnas kita untuk uji tanding.
Dalam sebuah pernyataan, Accord mengatakan.
Ada Ustazah Okistiana Dewi, ada macam-macam.
Pemain-pemain, oh ini bagus, ini gitu.
Kemudian untuk sambal tersedia 3 varian.
Nah, kalau tidur berarti tidak akan bisa ke ininya dong, ke apa? Ke festivalnya dong.
Bahwa Liga 2 dalam 5 tahun terakhir ini.
Iya. Jadi ini kita kadang-kadang kita adakan kerja bakti sekali-sekali. Ini, Pak.
Nah, mungkin bagi Anda nih atau sebagian masyarakat Indonesia ini salah satu tradisi pada hari Lebaran adalah melakukan mudik.
Menu di warung kopi ini tiap harinya tidak selalu sama.
Inilah yang ingin terus dirasakan keluarga Pak Firdaus.
Lengger mau apa jadi lengger? Apa sih lengger gitu. Ibarat kata cara wong.
Lurah, dari tempat yang terang, kita sekarang masuk gang yang cukup gelap dan sempit. Ya. Yang sempit, yang gelap, ya.
Dan untuk membahasnya sudah hadir di studio konsultan Chinese Metafisika,
Pinginnya sih ketemu gitu, tapi nggak ada event yang nemuin.
Pabrik yang ada dengan beras Bulog itu saya rasa itu sangat sangat efektif kalau menurut pendapat saya.
Masih sama warnanya merah, juga tidak sehat.
Ini Mas Nugi, ini hanya disampaikan bahwa ini dibubarkan begitu kan?
Ketika kemudian kekuatan oposisi seolah kemudian tidak diberikan ruang yang memadai untuk berkembang.
Sementara TV digital hanya beroperasi di rentang 478.
Tidak hanya biasa disantap langsung, namun kurma juga bisa dikreasikan menjadi bahan menu makanan.
Kadang kita niatnya memberikan support, tapi ternyata untuk lansia justru menyinggung perasaan, Mbak.
Gerakan C yaitu namanya leg strike atau dilempar ke depan Mas, kaki Mas.
Tujuannya adalah untuk memajukan pertanian dan pedesaan.
Tapi kadang kami jalankan satu kali, dua kali, tiga kali, bahkan.
Pondok Pesantren Suralaya dikenal sebagai salah satu kawah Chandra di Muka.
Mungkin sekali banyak bukti bukti yang ada.
Tidak tahu siapa pelakunya, siapa mafianya, dan sebagainya.
Pada fase ini yang paling penting adalah melakukan screening.
Gaji yang ia terima setiap bulan sebesar Rp1.250.000.
Merintis usaha ecoprint ini pada awal-awal masa pandemi.
Tetapi kalau dari dampak serangan Iran ke Israel, situasinya saat ini relatif aman lah kira-kira begitu.
Karena cuaca ombak itu.
Dalam tulisan cnbcindonesia.com.
Karena dianggap mengganggu industri tekstil dalam negeri.
Karena di sini ada matahari di sini.
Untuk mengganti korden dan mengaspal area komplek parlemen.
Di situ di pasal 6 Undang-Undang Nomor 5 2014 tentang ASN.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.
Selain cita rasa dan juga ragam varian nasi Padang yang menjadi bahasan,
Cuman saya hanya pengen satu, saya tuh teman-teman mulai sadar dalam artian pentingnya steril, pentingnya menekan overpopulasi.
Agung Karmalogi, salah seorang konten kreator, mengaku.
Salah satu yang bisa saya sampaikan di sini bahwa fungsi danau ini antara lain.
Jadi lebih kepada persoalan ekonomi sebenarnya.
Jadi secara fisik, secara visual dari puncak kawah, kondisi di puncak kawah ini tidak terlihat secara jelas, secara
Haluskan kunyit, serai, lengkuas, jahe, terasi, dan bawang.
Apalagi kecoa memiliki peran sebagai dekomposer di alam.
Kedatangan Presiden Kepulauan Tanimbar pada saat itu disambut sangat meriah oleh warga setempat karena hampir 50 tahun setelah Presiden Soekarno belum ada pejabat tinggi negara yang mengunjungi Tanimbar.
Bram, ini ditawarin apa, kakak kasih nomor ke Amran.
Terus kan. Oke. Iya. You know.
Secara psikis itu sangat membantu sekali.
Yang berdasarkan peraturan pemerintah atau undang-undang.
Jadi anak-anak ini pun harus direhabilitasi.
Ini saya mungkin menyuarakan.
Kita sempet nanya juga kan bu ke Daryl kan.
Kayak kalau dulu tuh ku ku an anjir ini lawan ini gitu kan.
Ini soalnya kesejahteraan sosial dan inklusi masih tersegel, Pak.
Yang boleh kita lihat sebagai orang-orang yang ingin berusaha.
Kami mengunjungi salah satu rumah keluarga India yang telah menempati kawasan Pasar Baru sejak tahun 19.
Jadi untuk harga 20.000 ya, ini hitungannya udah murah banget sih.
Jadi seperti ada sesuatu yang patah.
Normalnya biasanya 5-10 box per klien.
Yang hadir. Yang saya hormati Ketua Majelis Permusyawaratan Rakyat Republik Indonesia.
Dan juga Putri Candrawati di sini.
Karena memang kecoa itu mempunyai giant cell di bagian tubuhnya itu, sehingga ketika kepalanya dipotong pun itu masih ada.
Rumah dinas juga ada rumah tapak maupun rumah apartemen.
Harapannya nanti setelah para santri dari sini, di sini.
Dilindungi oleh undang-undang dan setiap keputusan mengacu pada keputusan atau undang-undang tersebut.
Terus itu dua divisi.
Nah, ini kan membuktikan kalau kemampuan beliau sebenarnya bukan di membangun manusia.
Oleh karena itu kami membantu dari Restabes Palembang.
Berarti sudah pasti ada sertifikasi operasi dari Kemenhub.
Sehingga kita jamin keamanannya selama di rumah sakit.
Berarti sebelum sama si Ko Ivan itu udah emang udah ditanemin itu nggak boleh ikut banyak turnamen yang tadi lu ngomong gitu? Enggak.
Harus diwajibkan harus mengecek DPT.
Namun, toko lokal pun dipersiapkan secara matang. Tetapi yang
Karena hari libur ya ngajak anak jalan-jalan ke Mojokerto.
Bukan disebabkan oleh sesar Cimandiri.
Karena memang harus ada regulasi yang tepat, Mevri.
Bisa saja warga jeblos, anak-anak lari terjeblos semuanya gitu.
Yang tidak disiapkan dengan baik oleh PSSI LIB.
Dan menjanjikan imbalan kepada pemilih.
Sebenarnya gini, sebenarnya bener aja. Kalau.
Apakah tantangan ini semakin berat kalau Bang Yos prediksi?
Nah, ini Mbak Lili kebetulan mau jelang tahun baru Imlek.
Tetapi kemudian dicampur dengan beberapa hal yang terkait dengan nyamuk berwolbachia ini.
Tapi untuk lansia itu sangat bermanfaat gitu.
Cuma kalau alangkah lebih menariknya kalau misalnya Bagir sama Fernando bisa main bareng tuh.
Siswa yang baru naik kelas 1 SMP ini bermain gawai saat proses khitan berlangsung untuk mengurangi rasa takut.
Harga Bitcoin itu mencapai 69.
Akan tetapi, upaya pemerintah saja tidak cukup.
Beli tiket pulang. Kenapa beli tiket pulang langsung?
Berdasarkan data status gizi balita usia 0 sampai 59 bulan yang diunduh dari aplikasi Si Gizi Terpadu.
Nah itu Bung Ridwan di situ gak ada kepikiran buat jadi atlet Bung basket?
Dan juga masyarakat khususnya yang miskin dan rentan.
Dan ditularkan ke anak-anak desa Kadakajaya.
Risk of PFAS because we don't have enough research yet to.
Kalian ada berencana untuk mudik tahun ini?
Dari UPI, Prof. Cecep Darmawan dan juga Wakil Koordinator PPDB Jawa Barat, Ibu Dian Penia Siani.
Bumbu rempah yang tadi telah disiapkan langsung dimasukkan ke dalam panci yang telah berisi ayam kampung yang telah dipotong.
If it had passed, would already be impacting on thousands and thousands of people in our community. This is not legislation that the Greens or any political
Baik bertemu dengan Bu Megawati maupun bertemu dengan Pak Jokowi, saya kira menurut pandangan
Untuk bisa menuju ke wadah yang telah tersedia.
Sehingga semakin banyak perlakuan memanusiakan mereka, akan semakin banyak mereka menjadi termanusiakan kembali.
Saya ikhlas apa pun keputusanmu, karena bahagiamu adalah bahagiaku juga.

Jiwa Teddy Hidayat, masyarakat dituntut mampu beradaptasi.
Dengan adanya program vaksinasi booster ini.
Nah ya menurut gue sih, kalau gue sih secara pribadi ya.
Terlepas dari apa pun yang terjadi per hari ini.
Yang punya kepentingan di sini adalah Pak Prabowo.
Bangkai hewan termasuk limbah bahan berbahaya dan beracun atau B3 yang mengandung kuman penyakit.
Dan tertarik juga kenapa soal perencanaan ini setiap 5 tahun atau setiap berganti menteri itu selalu berbeda-beda.
Tetapi dalam hal ini secara keseluruhan sebenarnya nggak terlalu membebani gitu.
Yakni kemenangan lebih dari 50% secara keseluruhan.
Dari sisi keilmuan, pemindahan ibu kota bisa menjadi salah satu solusi.
Polisi mau melakukan audit, maka.
Kita duduknya di choir parts gitu ya, di choir section gitu.

Petrus Wongso tuh jarang banget dimainin kalau gue liat dari scrimmage ya kemarin.
Nah, artinya ini adalah good side atau opposite ya, Pak Firman?
Lu sempat ada nyobain ke negeri juga gak sih?
Sehat ya Mas Aditya. Apakah Anda sudah pernah coba LRT Jabodebek?
Mereka berharap pemerintah membantu pedagang kecil.
Kemudian setelah anak-anak ini mentas ya, lulus, kemudian mendapatkan pekerjaan.
Sudah ada satu nilai standar untuk olahraganya.
Setiap kali panen, tempat ini bisa menghasilkan 700 kg jangkrik.
Artinya kita harus tetap bisa bermain dengan cara main kita yang sudah kita tunjukkan sejak penyisihan sampai semifinal.
Malahan sebelum era pandemi juga memang kami di vaksin itu rutin melakukan vaksinasi.
Tergantung topping dan porsi ukuran nasi goreng.
Kalau ini biasa untuk ngebangun batanya ya.
Tapi angka yang disebut Bang Ray tadi gimana, Bang?
Ternyata belut ya, Pak.
Kemudian yang kedua, memahami sebetulnya kebutuhan kita ini match atau tidak dengan penghasilan yang kita punya.
Ini peristiwa yang sehari-hari terjadi.
Nah, untuk persiapannya sendiri kita bisa lihat masih ada sejumlah pekerja yang ada di barisan tribun.
Mengingat beberapa masyarakat Indonesia lainnya.
Yang paling penting adalah sabun untuk cuci baju.
Bukit Pare, Godean, Sleman. Di atas tuh tinggi banget. Ketinggian paling tinggi untuk ngambil tanahnya.
Tidak punya kesadaran, kemudian nggak punya keterampilannya juga untuk mengorganisir.
Misalnya di regulasi PPDB dari peraturan menteri dinyatakan minimal harus sudah berdomisili 1 tahun gitu.
Nah, dalam sehari itu bisa 500.000 sehari.
Salah satunya wanita ini. Ya, Vanessa, yang juga seorang ibu ini memulai usahanya ini pun karena ia harus menyiapkan bekal sekolah untuk anaknya.
Iya, generasi-generasi bawah kayak jarang banget yang main basket gitu.
Ya seneng-seneng susah.
Demo buruh yang saat ini sudah selesai, tetapi memang karena sudah selesai juga tidak terlalu banyak begitu mereka yang masih berada di depan kawasan DPR.
Yang belum pernah dibuktikan secara apa pun.
Sebenarnya komplikasi spinal cord injury itu
Akibat macet di mana-mana itu juga.
Berarti yang kayak gini masih bisa ya Pak ya? Masih bisa, sering dibawa. Masih. Berarti kita boleh bawa nih Pak.
Dan kemudian pengawasan barang beredar juga harus kuat dan konsisten.
Seperti yang tadi disampaikan oleh Mas Burhan begitu ya.
Biasanya kan orang kota itu pada
Saya pikir Pak Iwan Bule ini juga cukup sukses menghidupkan kompetisi usia muda.
Dulu belajar berdandan seperti ini dari mana sih?
Jadi untuk DKI itu terus terang kita akui begitu mudah mendapatkan akses untuk vaksin.
Dan di antaranya 300 anak-anak dan juga 200 lainnya wanita.
Tetapi dapat mempraktikan apa yang telah mereka serap dari membaca buku.
Ya, mungkin bisa jalur TKN.
Pasangan calon telah kita lakukan.
And saying, "I had to choose between rent and food this week."
Mulai dari pengenceran dengan sirup tebu.
Dan sekarang Ferdy Sambo statusnya adalah tersangka.
Harus mengambil sikap. Ceasefire sebagai seruan.
Peranan lainnya dari backend video game yaitu membantu.
Ia menjadi orang pertama yang bergabung pada 2000.
Saya hanya memprediksi hanya 2.000 kader yang turun.
Dan ini juga proses yang tidak boleh terlewat.
Citranya kepemimpinan kaum muda kan.
Lo sebaiknya pergi ke profesional. Tapi tadi
Karena hal itu sudah dilakukan oleh Pak SBY.
Kami nggak sepakat kok dengan perang ini.
Ketika ingin pergi dari rumah ke tempat mereka bekerja.
Sehingga mereka dapat menggunakan suara.
Dari 9 fraksi di DPR RI.
Sampai saat ini nggak ada penyakit yang diderita.
Karena harganya bisa 2 sampai 3 kali lipat dari harganya male.
Kemudian juga untuk Thailand ini sebanyak 36,9% gula dari seluruh negara-negara yang kita impor.
Mengedukasi relawan saya untuk membuat film itu seperti apa.
Nah, ke Bang Iwan lagi. Bang Iwan, ini tentunya masyarakat ini sangat berharap bagi timnas Indonesia untuk mendapatkan gelar juara.
Halo, Git, kamu udah sampai mana?
Rangkuman itu ditulis oleh Abi O'Brien untuk SBS News.
Karena yang punya brand seperti McDonald sudah menghitung.
Kepercayaan masyarakat terhadap kepolisian ini kan jeblok.
Saya, ibu kami sudah 4 kali divaksin ya.
Alhamdulillah kalau sekarang itu sudah antusiasnya sudah sangat bagus, sudah sangat tinggi.
Dan di sana hidup dengan segala kecukupan. Kira-kira terbiusnya seperti itu. Gitu.
Nah, yang menarik adalah seandainya dirinya sendiri belum mengerti sebenarnya.
Apalagi dia kalau link up dengan para simpatisan ISIS yang belum sempat berangkat.
Dalam keadaan hanya membawa satu.
Mulai dari batuk yang ringan, pilek, panas badan, ya.
Fasilitas MCK hingga kini masih menjadi PR di Kampung Rawa, Jakarta Pusat.
Jamal tak ingin anak anak generasi penerus petani di desanya.
Karena kalau biasanya bank sentral itu mereka kan mengatur peredaran uang.
Ada 30 ribu lebih pesantren loh.
Yang sementara ini dalam tanda kutip kalah dalam kontestasi kali ini.
Telah pulang ke rumah Bapa di surga.
Sampai di ya udah deh, aku misalnya.
Ya, dan kita akan membahas lebih dalam apa itu hoarding disorder, apa itu, apa jangan-jangan karena males gitu awalnya ya.
Dengan asumsi indeks kualitas udara masih berada di bawah.
Bagaimana sebenarnya prediksi cuaca panas ke depannya di Indonesia?
Kejuaraan nasional umur 18 tahun di Batam.

Belum ada tindakan pelarangan naik bus ketika calon penumpang belum divaksin.
Saat ini ada belasan pengusaha kacang shanghai.
Nanti nama saya bisa ada di sini, ada di sana, ada di mana gitu loh.
Karena kartu ATM dengan teknologi chip mempunyai enkripsi khusus.
Kecoa bisa datang dari mana saja dengan banyak cara. Salah satunya melalui aroma tubuh.
Padahal tak sedikit warga yang mengeluhkan kepadatan di sejumlah stasiun pada saat peak hour.
Jadi sudah lebih dari 3 kali lipat.
Pengelolaan APBN APBD, infrastruktur, hingga perkotaan.
Angka indeksnya mencapai 172, masuk kategori tidak sehat.
Bahkan menjelang Natal, kita bisa main busa salju di area pergola.
Kata Bude yang ada di sini dan Pak D, 50 meter. Tapi kalau yang titik ngambil sekarang kurang lebih sekitar 20 sampai 30 meter.
Karena saya kan perantauan di Jakarta, lulus sekolah 2006 itu.
Dan yang perlu juga kita waspadai adalah bagaimana cara kita untuk terus waspada jika terjadi hujan es.
Apa yang Coach Tony dapatkan di PON.
Inletnya 35 otomatis ya banyaklah sedimen masuk ke sini.
Lalu bagaimana nasib warga Palestina setelah gencatan senjata sementara ini?
Karena memang kenapa dia jadi masalah, harus diketahui bahwa Danau Tondano ini dikelilingi oleh 7 kecamatan.

Bobot sampah baru akan dikabarkan oleh pihak pengelola limbah.
Terus lihat sinetronnya juga, jadi penasaran pengen cobain juga.
Warga Desa Binangun, Kecamatan Banyumas ini menjadi lengger sejak 2005.
Dengan keluarga dan mencurigakan.
Selamat bergabung dengan CNN Indonesia Business Referensi pagi ini.
Jadi ini deklarasi terbuka perbedaan dua tokoh terkait dengan rute menuju 2024.
Tapi bagi kelompok ini sesuatu yang mulia.
Jadi nanti pergerakan kami tuh habis dari mana saja tuh terlihat gitu.
Pemegang visa sementara yang disurvei mengatakan.
Melanjutkan pendahulunya, yakni.
Ya, pemuda yang sudah membuka percetakan bersama selama 12 tahun ini memang mengalami peningkatan pesanan.
Muda loh menjadi model, membawa.
Diobatin, berasa lagi luka-lukanya.
Industri yang mungkin tidak stabil adalah industri yang berhubungan sama dengan energi.
Termasuk di pilpres pilpres sebelumnya di dua ribu.
Sementara untuk penumpang atau orangnya itu sebanyak 2.500 orang.
Dibandingkan Prabowo, cuman selisih tipis.
Lain. Apakah ini lone wolf atau ada pelaku
Aku tuh dari kecil anaknya tuh suka banget.
perpustakaan ini memiliki koleksi buku anak sekitar dua puluh satu lima ratus eksemplar
Dan ternyata lebih gak manja ya kak ya kayaknya ya.
Nggak tahu itu mah nggak ada sama sekali goyang.
Terima kasih Bu Diana dan sekali lagi sukses untuk ini.
Dan kacang yang terlalu kecil harus diulang proses pelapisannya.
Pasien dengan predisposisi atau kecenderungan asma.
Dan ini jadi catatan juga gue rasa ke depannya.
Oke, sudah sepi lagi.
Jadi main basket ayo sebagai olahraga, main basket ayo kita sebagai apa sarana untuk sosialisasi.
Kekurangannya bisa mereka atasi, kelebihannya bisa ditonjolkan.
Eh, tapi berarti lu kan kalau biasa kan dari popnas gitu yang dipanggil panggil seleksi gitu kan.
Jadi petani itu lebih cenderung untuk beralih ke komoditas lain.
Ribuan warga Surabaya memenuhi jalan sepanjang 1 km tersebut.
Kalau urusan brand, saya menyarankan brand lokal ya.
Bersama dengan apa namanya?
Hampir tak pernah ia mendengar anaknya itu mengeluh.
Kalau di awal-awal saja kita sudah dipersulit.
Itu luar biasa. Saya pun juga.
Dari kapasitas kita yang biasanya sebelum pandemi kita pernah mencapai sampai 25.000, 20.000.
Apa yang bisa kemudian kita ambil kesimpulan, Prof Ibnu?
Agar melengkung sempurna, Pipit biasanya memukul permukaan plat besi di atas tanah seperti ini.
Gak usah ngomong Srikandi dah, IBL aja kagak jelas kemarin.
Apakah perkara ini terkait atau tidak.
Mengingat di irah-irah putusan itu.
Jadi stikernya itu berbentuknya jam belanja untuk konsumen.
Juga bangunan-bangunan rumah yang bercorak arsitektur zaman Belanda.
Dan tidak melakukannya secara lama, jangka waktu lama.
Dari puluhan bibit yang diberikan oleh Alan 5 tahun lalu.
Ini tidak boleh kelewat.
Kemudian pemerintah juga mulai melonggarkan lockdown.
Dari belum unggul menjadi unggul, dari nggak bisa menjadi bisa, dari nggak kompeten menjadi kompeten, itu kan tugasnya.
Untuk membangun fasilitas penelitian dan akuarium krill terkemuka di dunia di Hobart.
Yang Mulia Ketua dan Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Kalau kita menganggap ada frasa yang tertinggal dari pidato presiden tadi.
Penerbangan ini tidak sebanyak itu begitu ya.
Itu pasti kayak cuma 1 menit dengernya.
Saya mempunyai 6 ambulans.
Orang mengalami luka-luka dan masih belum diketahui apakah luka tersebut akibat terhantam.
Kita melindungi ternak-ternak sehat kita melalui vaksinasi.
Dan yang tipis akan dimasak lagi besok.
Tapi kalau dari tiga tim pertama yang gue sebutin, kayak Satria Muda, West Bandit, sama Bima Perkasa dengan pelatih barunya.
Dinamisnya sangat cepat sekali.
Warna oranye ini artinya tidak sehat untuk kelompok sensitif.
Suara khasnya dari IBL dan.
Golkar untuk mendukung Pak Prabowo ya sebelum masuk ke koalisi Indonesia Maju.
Apa pada saat itu lagunya yang pede dinyanyikan padahal?
Mungkin berdasarkan suatu kulit kayunya.
Dikomersialisasikan atau dipakai untuk kepentingan apa.
Lantas bolehkah kita juga menggunakan dana darurat kemudian menjual barang pribadi?
Atau malah yang satu malah pas matang, tapi yang satu malah gosong.
Megawati juga mengingatkan agar hukum tak dipermainkan untuk melanggengkan kekuasaan melalui pemilu.
Ketika di sini kayu besar.
Beberapa jenis yang memiliki dampak negatif memang perlu dikendalikan.
Mungkin ada pengobatan atau apa, insya Allah di situ ada. Harapan kami cuma itu.
Dan sudah bergabung pula Wakil Koordinator PPDB Jawa Barat, Ibu Dian Penia Siani.
Gitu pada waktu itu. Sekarang udah.
Salah satu yang membuat kan Ibu Mega bersama juga pejuang-pejuang angkatan 98 yang sebagian juga belum ditemukan sampai saat ini.
Bulog mempunyai stok yang jauh lebih daripada cukup.
Pendapatan dari suami, tapi dari sini alhamdulillah menambah ekonomi saya.
Nah, kami kan mengawasinya nih tentu saja kepada pihak pemerintah ya.
Dengan kelompok teror sebelumnya ada Jamaah Islamiyah?
Mulai digalakan sejak tahun 2006 melalui peringatan Hari Ginjal Sedunia.
Ya kalau misalnya udah gak ada waktu kayak gitu juga bingung juga ya ikut klub ya.
Nah, salah satu ini yang memberikan
Ya Mbak untuk memahami bagaimana strategi mereka untuk melakukan pelunasan.
Aku sedang ada pada periodenya.
Bicara soal serba-serbi semarak Ramadan di Italia, bisa Anda gambarkan kebiasaan warga di sana seperti apa?
Terus ya ada alat laptop.
Jadi kira-kira antara 130 atau 131 WNI yang berada di Israel.
Tetapi saya sudah minta Pak Dirjen.
Tapi ketika dia coba.
Nanti kita lihat bagaimana akhirnya apakah betul-betul terwujud dapat segitu banyak.
Pengalaman saya. Ini yang perlu dipersiapkan.
Makanan itu kan berarti ada kedekatan emosi ya Pak.
Menyiasati kita ada kontrak.
Tentang penyediaan, pendistribusian, dan harga jual eceran BBM.
Menu yang ia tawarkan pun cukup beragam.
Dengan Bulog melakukan operasi pasar itulah satu-satunya untuk mencegah untuk kenaikan harga di pasaran, Mas.
Lalu dijahit dan dipasangi perban.
Menarik, pasti menarik. Sekarang kita mau.
Serse, ada lalu lintas, ada macam-macam gitu.
Sedikitnya 34 siswa SD Negeri Jati 3 Saguling, Kabupaten Bandung Barat
Baik itu yang masih warga negara Indonesia.
Menurut Bung Ridwan pemain IBL yang.
Berdasarkan literatur, Danau Tondano terbentuk secara vulkanik akibat letusan gunung api.
Dia itu mesti bisa dikaitkan.
Jadi mungkin itu persoalannya bukan di substansi ya.
Kecerdasan badan untuk mencari yang namanya alternatif alokasi sumber daya energi lainnya.
Sebagian santri di sini ada yang destruktif, suka mengamuk dan mengganggu santri lainnya.
Sudah ada Ketua DPP PDI Perjuangan Eriko Sotarduga. Selamat sore, Bang Eriko.
Nah, itu yang sekarang investor makin lama akan makin tekankan.
Kebanyakan adalah para ibu rumah tangga dan buruh tani.
Jadi kalau kita bisa berikan ruang, mungkin lebih banyak berikan ruang di depan dinding dada.
On the way dari kerjaan aku ke tempat open day itu ya, aku tuh
Challenge-nya adalah kebetulan.
Jadi kita terjemahkan bagaimana membawa gaya saya.
Karena kalau dengan ditetapkan tersangka Harsa.
Kali. Terus belum ulangan-ulangannya, tugas-tugasnya susah banget sih. Apalagi IPA.
Sebagai contoh misalnya, ada tim-tim yang belum melunasi gaji atau menunggak gaji pemainnya musim lalu.
Apa kepala sekolahnya Sinlui udah ngomong katanya SMP kelas 1 tuh si Marcel udah jago banget tuh katanya.
Yang terakhir, mengubah pola atau gaya hidup, salah satunya dalam membeli makanan, bisa menjadi alternatif.
Ini tepung yang tadi sudah kita siapkan.
Sesuai visi misi yang udah disampaikan sama paslon 1, 2,
Mengingat pos-pos tersebut yang tadi saya sebutkan cukup strategis.
Menghadapi momentum baru kebangkitan sepak bola Indonesia.
Lumayan capek loh ini, keringetan lagi.
Nah, sementara itu untuk nanti rencananya pada pukul 15.00 waktu Indonesia Barat.
Zona merah tentunya akan dideteksi di sana.
Hanya 73 ribu ton dari luas tanah 41 ribu hektar.
Hal ini tercantum dalam laporan berjudul Food Sustainability Index yang dirilis The Economist pada tahun 2017.
Tapi yang menarik, besoknya Kamis kita kan masih libur.
Karena pengaturan siapa yang akan promosi.
Karena di sini ada satu elemen yang sangat baik ya.
Tergantung dari berapa banyak organ yang kena.
Tetapi ketika misalnya terjadi gangguan yang sifatnya di tengah lintas.
Kelebihannya, pasien tidak mengeluarkan darah terlalu banyak.
Pencarian para korban yang tertimbun tanah longsor juga dilakukan secara swadaya oleh warga di sejumlah titik gempa.
Dihaluskan agar tidak menggelembung dan pecah-pecah ketika disangrai. Tahap kedua, adonan.
Tidak boleh ada rakyat kita, anak-anak kita.
Robi Sofwan Amin, Dwi Ari, Kebumen, Jawa Tengah.
Ya pembelinya ya berkurang.
Kayak legend home shopping gitu ya.
Ikut kesetaraan paket B, ikut kesetaraan paket C.
And Art Festival yang diselenggarakan oleh Perwira.
Tapi bagi Atila Akil Zaidan, tarantula justru membawa cuan.
Ibu Sri sendiri setuju tidak dengan itu?
Nah, apakah kemudian harga ikan asin ini jadi lebih mahal?
Ini selendang nih disebut sampur.
Dan menahan diri untuk menggunakan cara-cara yang tidak baik. Baik, menahan diri untuk tidak menggunakan cara-cara yang tidak baik.
Tidak tahu secara mendetail ya kisahnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Nanti mungkin bisa jadi nih, siapa tahu nih.
Ada aturan-aturan tertentu dan tidak disuarakan oleh Tapi pemerintah.
Industri kreatif berarti ya dalam konteks begini globalnya ya.
Yang penting jadi vaksinnya itu memang tersedia gitu loh. Oke.
Kita turun ke 6,8 dan makin lama makin turun.
Yang kemudian diubahnya menjadi materi anorganik.
Polusi buruk juga bisa menyebabkan penyakit jantung, stroke,
Ia tidur dengan cara duduk dan punggungnya diganjal.

Dan lagi mudah-mudahan kita bisa mengembangkan.
Banyak musim dalam satu hari gitu.
Lalu kemudian tergerak untuk itu.
Dan saya kira memang tidak ada keputusan pengadilan yang bisa membatalkan.
Prabowo sudah berpasangan Gibran, apakah
Apa jaminan kita bahwa C hasil itu originalitasnya bisa dipertanggungjawabkan?
Kemampuan bekerja apa yang dimiliki sehingga bisa membawa mereka tinggal atau menetap di Jakarta, Mevri.
Ide ini banyak diperbincangkan setelah dimunculkan oleh tim dari Indonesia.
15 cm umur 2 bulan, itu nanti kita akan menunggu pertama itu waktunya itu 12 sampai 15 bulan. Nah, itu.
Mahatma Gading. SMP juga?
Jadi sebetulnya yang diinginkan oleh Israel apa?
Kalau tujuannya kamu mendirikan startup ini apa?
Dengan perubahan TV analog ini kan ke TV digital gitu.
Itu juga bisa kita lakukan gitu.
Iya, dikupas. Biar ini nanti agak apa, kalau rasanya kalau nggak dikupas agarnya ada getir-getir pahit gitu.
Dijalani masyarakat di sekitar Jalan Cipaganti.
Karena memang ada istilahnya itu adalah ada akselerasi kan.
Lakukan apa-apa saja yang tadi sudah saya kerjakan bersama dengan Juandri.
Bagi anak muda atau warga yang sempat putus sekolah karena berbagai kondisi.
Mengungkap aparat kepolisian belum menyita aset rumah milik Doni Salmanan dan baru menyita sebuah handphone milik Doni saja. Ikbar mengungkap jika Doni Salmanan tidak
Ya, nah mungkin ke Mbak Saskia pertama ya. Bagaimana? Sudah kangen rumah belum?
Ada yang namanya data warehouse itu.
Kalian akan memiliki semangat juga.
Tapi kan kita mengalaminya, bagaimana kondisi itu akan membuat juga setback.
Jadi istilahnya terus kiamat bagi honorer karena tidak lagi ada honorer situ.
Nah, Ibu bagaimana untuk ini mengetahui semuanya itu?
Baik genting maupun batu bata menggunakan adonan yang sama.
Kami punya kewenangan yang juga terbatas.
Kalau lemak biasanya cenderung kita dapatkan dari sumber protein itu sendiri.
Sepanjang 12 kali penyelenggaraan Piala AFF, Indonesia berhasil 9 kali lolos ke babak semifinal dan 6 kali maju ke final.

Karena iklan tersebut berisikan semua informasi.
Terus juga faktor trauma munculnya misalnya kematian orang yang disayang, jadinya mulai tuh menyimpan barang-barang yang sentimental gitu.
Koalisi maupun oposisi itu sama baiknya di dalam proses pembangunan demokrasi kita.
KK asli tapi diterbitkannya mepet.
Lalu seandainya penderita ISPA seperti apa dok yang butuh penanganan?
Karena ya latihannya udah intens seminggu empat kali kayaknya. Empat kali.
Atau kulit pada apel ini antioksidannya tinggi.
Yang bisa diklik supaya teman-teman bisa mendaftar diri.
Akhirnya kebijakan itu kembali.
Ini berdasarkan informasi yang dirilis oleh pihak keamanan penerbangan Thailand.
Karena mungkin strukturnya tidak bisa menopang apa yang menjadi keinginan waktu itu Kapolri ya.
Tapi kalau yang dari daerah Purworejo.
Kita tanya Suyadi yang sudah menjadi buruh tani tembakau sejak 1975 di desa ini.
Dan sebenarnya kalau secara bisnisnya harus dia menjadi agent kita.
Tapi kemarin ini kok masih kejadian tuh, Mas, skimming.
Salah satu upaya menekan angka kematian akibat DBD adalah dengan melakukan vaksinasi DBD.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dia seorang pelaku tunggal penyerangan Mabes Polri di Jakarta.
Sesekali Rohman memenuhi permintaan anak anak untuk membaca bersama di alam.
Selain online store, merek fashion muslim miliknya kini telah buka 7 cabang atau butik di beberapa kota di Indonesia.
Begitu di Jakarta juga ngerasa 20 menit sih deket seharusnya gitu.
Pemilik kedai durian mengaku bisa menjual 200 buah dalam satu hari.
Tetapi sekali lagi adalah bagaimana seseorang itu bisa menjalani kehidupannya.
Karena kalau nge-handle sendiri tuh kayaknya
Orang bisa tidak beli, tidak masalah.
Kalau misalnya dari makanan sehari-hari juga nggak ada masalah juga, gitu ya.
gac thank you waktunya bersama sbs indonesia
Tanpa membayar pajak resmi kepada pemerintah daerah.
Ocean is undergoing incredibly rapid change. So.
Ayah Avas, Deepak, mengatakan mereka harus lebih waspada.
Liatin mereka, kalau mereka jangan sampai mereka macam-macam.
Tidak berfungsinya ginjal untuk menyaring darah.
Terima kasih, selamat siang, salam sehat selalu.
Nah, tentu saja dibedakan antara kasus-kasus yang terjadi pembunuhan spontan maupun yang berencana.
Dari segi teknologi yang sangat mungkin itu memang hampir semua.
Dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Kondisi seseorang melakukan self-diagnose.
Saya mengatakan 2024 ini banyak sekali yang perubahan dalam sistem pemerintah.
Kepala Eksekutif Layanan Hukum Perempuan, Nadia Bromley mengatakan.
Apa kabar? Minal aidin wal faizin. Sebelumnya Pak Firman, terima kasih sudah bergabung dengan Connected malam hari ini.
Dan namanya juga kita mintakan untuk perubahan.
Kembali lagi pada diri kita masing-masing gitu ya.
Kemudian kedua juga terbuka di dalam proses penyidikan.
Ada ikan mujair, ikan nike, udang, udang air tawar, payangka, sama ikan mas.
Ketua Pengurus Pusat Ikatan Dokter Anak Indonesia, Piprim Basarah Yanuarso mengatakan berat badan anak dengan obesitas ekstrim bisa turun.
Atau mungkin kita mengenal ada teman kerja orang tua kita yang masih sering berkomunikasi gitu ya.
Oke, jadi harus ketat juga ya berarti di sana.
Yaitu dengan memindahkan ibu kota dari Jakarta ke ibu kota Nusantara, IKN. Polusi itu tidak hanya hari ini, sudah bertahun-tahun kita alami.
Karena banyak nih ya karyawan yang memang saya sarankan kalau mau pergi yang agak jauh seperti akhir tahun itu boleh.
Lalu kita mulai pelan-pelan kita hilangkan trauma-trauma itu.
Kalau yang dibungkus kan mereka nggak ada biaya cuci piring. Mungkin.
Jadi bukan berarti karena kita lolos ke final karena beruntungan.
Ia bisa kembali diterima di masyarakat dan keluarga.
Sebenarnya gini, kita harus rajin ya membaca.
Tapi belakangan itu adalah sebuah kasus pembunuhan, sudah ada tersangkanya.
Survei indikator hari ini termasuk juga survei Populi Center, survei Indobarometer maupun survei Poltracking.
Di Desa Kanreapia, Kabupaten Goa, Sulawesi Selatan.
Semua jenis anjing di sini paling senang bermain.
Dan kadang mikir kayaknya masalahku terlalu remeh deh.
Tiba-tiba dibacok geng motor.
Ini baru untuk bikin gempolnya aja.
Misalkan kayak bola dulu atau apa dulu gitu.
Menurunkan alat peraga diturunkan oleh
Kemudian tidak mendapatkan terapi yang cukup.
Karena Firly Bahuri juga kemudian pegang kasus gitu ya di KPK.
Jogging untuk menikmati udara segar pagi hari di Pantai Kute bisa menjadi pilihan kegiatan sebelum nanti Anda menonton balap MotoGP.
Nusa Tenggara Timur. Mau tahu di mana? Ayo ikut sama saya. Salah satu makanan khas Pulau Dewata.
Untuk mengawasi dan memastikan format baru dari TikTok Shop ini sudah sesuai atau tidak dengan aturan kita.
Maka sedikit sedikit mungkin kalau bisa kita ikut pertandingan dikit aja. Iya. Kita kembangin diri kita sendiri. Paham nggak?
Tapi apakah di hari kedua atau hari-hari sesudahnya akan ada pertemuan-pertemuan antar tokoh yang sifatnya personal.
Tapi dia membuat aksesori-aksesori di kepala.
Akibat terlalu lembab dan basah.
Yang di Bali banyak disebabkan oleh virus Japanese encephalitis.
Selanjutnya, calon presiden nomor urut 1 Bapak Anies Baswedan untuk merespon tanggapan.
Yang pertama kalau lajang ini 6 kali pengeluaran rutin bulanan.
Dan sebelumnya Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia telah mengeluarkan imbauan agar WNI yang berada di Palestina dan Israel segera melakukan evakuasi.
Atau setara dengan 11,27 kilometer.
Yang kedua yang saya boleh perlihatkan.
Jadi memang kesenian ini punya filosofi yang mendalam.
Tapi kenyataannya saat ini baru ada 10.
Kan tidak boleh menyertakan ASN.
Tabungan berjangka ini bagusnya memaksa Anda untuk disiplin karena tiap bulan dia maksa kita untuk menyetor sejumlah tertentu.
Ada juga yang membawa mungkin tidak tanpa wastra Nusantaranya.
Karena beliau mengatakan di forum internasional.
Kalau sebuah pondok pesantren besar dan modern seperti Gontor saja ada seperti ini.
Biasanya ada lansia yang suka ngemil keripik ya.
Dan untuk mendapat persetujuan.
Iya, dalam konteks tata kelola pemerintahan, tentu koalisi gemuk akan memberikan ruang yang leluasa bagi pemerintah.
Dari bulan Maret sampai Desember.
Oh, yang ini kayak hoki gitu ya?
Ya, demikian dilakukan kekerasan itu.
Jadi ada tujuannya tidak hanya bisa status unicorn, harus lebih atau lebih banyak daripada itu.
Aktivitas warga yang menggantungkan hidup dari genting dan bata dimulai dari tempat ini.
Di Queensland dan Australia Barat.
Pelajaran juga bagi kami di fasilitas kesehatan swasta.
Dibandingkan dengan penggunaan teknologi internet generasi keempat dan generasi kelima.
Terima kasih Andre Kirwel, jurnalis Transmedia atas laporan langsung Anda dari Jayapura, Papua.
Nah, nanti pada pukul 18.15 atau 20.50 baru akan dilakukan soft launching.
Makanya kan yield obligasi semuanya naik.
Prof, sepanjang kemarin ada pledoi dari Kuat Maruf.
Bukan hanya 10% termiskin.
Maka kami bertujuan untuk mendirikan rumah koran itu untuk mengajak para petani untuk bisa mulai belajar mengeja, membaca sampai lancar.
Nah, kondisi emptiness syndrome ini akan memberikan resiko untuk depresi pada lansia, Mbak Fani.
Jadi pemilih Muhaimin belum menerima.
Kali ini Taufik menjual hasil pencariannya ke warung Baria.
Itu perempuan. Kenapa milenial yang saya katakan tadi?
Namun karena suhu yang dingin serta kurang istirahat, sejumlah pengungsi mulai terserang penyakit gatal-gatal dan demam.
Harapannya mereka di sini bisa menerapkan di lahan-lahan pribadi.
Untuk itu, kesehatan ginjal perlu menjadi perhatian.
Termasuk memberikan tips itu menjadi sesuatu yang real, menjadi informasi yang dapat langsung digunakan oleh seluruh.
Nah, ini harus ditutup di situ gitu.
Penderita komplikasi diabetes diharuskan mengontrol gula darah.
Ini terjadi peningkatan jumlah turbulensi yang cukup signifikan.
Menghabiskan waktunya bersama ratusan kucing dan puluhan ekor anjing di shelter.
Salah satunya karena melanggar Undang-Undang Dikti pasal 76 ayat 2C.
Nah, ini ada sangkut pautnya dengan kehidupan dengan orang di luar Indonesia itu tadi.
Tapi kalau di Chinese New Year sendiri dengan shio naga kayu ini bagaimana dengan situasi politik kalau Anda lihat?
Kalau diingat-ingat tadi di area dekat kerah.
Obesitas mendapat perhatian serius dari pemerintah yang memasukkan penanganan obesitas ke dalam rencana pembangunan jangka menengah nasional.
Setiap tahun di kampung ini terjadi wabah DBD.
Orang sekali menumbuk. Sebab bila dikerjakan satu dua orang saja akan memakan waktu hingga berjam-jam.
Dan yang kedua tentu menolak kalau permohonan pra peradilan itu masuk ke pokok perkara.
Apabila kelinci ukuran biasa dalam sehari diberikan pelet sebanyak 50 gram,
Kemudian yang ketiga, perhatikan kesehatan fisiknya. Artinya kalau Bapak Ibu sudah ada faktor resiko, hipertensi, diabetes, penyakit jantung koroner, atau penyakit yang lain,
Tapi itu nggak ada fasilitas di sekolah yang bisa.
Ini memperhatikan komposisinya, terus memperhatikan penampilannya supaya menarik, dan tentunya tetap bergizi dan juga sehat.
Mempromosikan lah, bagaimana mempromosikan usaha tersebut.
Bahwa kita harus lebih berpihak kepada mereka.
Mari kita gali kesadaran dan cinta.
Terus kemudian running in place lagi, itu juga merupakan latihan kardio juga.
Si Michael James paling seneng kalau udah ngomong ini ya bu ya, bahasa Inggris sama Marcel ya bu ya.
Yang kemudian disambungkan ke dalam papan sirkuit ini.
Dan itu ternyata sudah dilampaui dengan baik.
Artinya bagaimana mempersiapkan diri.
Karena itu, hindari politik uang dan kenali rekam jejak dan prestasi para caleg untuk membuat keputusan tepat.
Anggaran bernilai fantastis yang disiapkan DPR.
Wah, ini. Pupuk. Oh, ya.
Ketika kita akan mengirim DBT atau POS.
Teman terdekat saya sebagai contohnya, mereka sangat menghargai sekali ketika.
Dalam pembukaan sebuah rapat kerja program nasional Rabu lalu.
Judulnya bermacam-macam, mulai dari tautan paket, undangan digital,
Ini dia juga sangat menyukai.
Untuk membaca kemungkinan terjadinya perubahan cuaca, tekanan, dan juga iklim.
Seberapa besar penurunan itu, Pak Riris?
Pak Jokowi berhasil sebagai wali kota, maka didorong menjadi gubernur.
Harus memiliki dana darurat yang tersimpan begitu.
Oh, apa sih ini yang gimana caranya ya?
Agus menambahkan, beberapa hal yang bisa dilakukan untuk pencegahan adalah
Beberapa waktu lalu Menteri Kesehatan Jerman juga pernah menyebutkan warga yang positif COVID-19 ini juga tidak wajib karantina mulai 1 Mei 2022 mendatang dan dilakukan secara sukarela.
Sebagai bagian dari kekuasaan pemerintahan.
Pendaftaran ke MK nantinya yang Anda bilang.
Tetapi terkait dengan penjualan organ ilegal itu rasanya belum cukup, Mbak.
Dan biasanya juga seseorang menjadi tidak produktif.
Berdiskursus di forum yang mulia ini patut disyukuri.
Kayak semua pengen disimpan.
Apalagi kalau kita lihat di bagian-bagian akhir ya, di mana Bang Pir juga sudah mengatakan bahwa salah satu tujuan dari penulisan ini adalah.
Kurma yang paling populer adalah kurma ajwa, mejol, sukari, dan kurma Tunisia.
Itu saling bahu membahu.
Adrenalin untuk menyusuri kawasan Mangunan ini.
Ada hal-hal yang tidak diinginkan. Jadi pencegahan harus menjadi sebuah prioritas yang paling utama.
APBN kita harapkan menjadi sarana bagi segenap elemen bangsa.
Jadi konteks saling bekerja sama itu saya kira enggak ya.
Nah, saya melihat memang kehati-hatian dari Polri itu jauh diutamakan dan.
Sebenarnya saat itu sudah kekurangan ya.
Satu di antara lokasi CFD Surabaya adalah Jalan Darmo.
Bagaimana kemudian semestinya kepolisian menangani perkara kecelakaan seperti ini?
Kita akan bahas bersama Direktur Eksekutif Indo Strategik Ahmad Khairul Umam.
Nanti paling dari sekitar dekat akan konfirmasi untuk self isolation.
Yang jelas wisatawan akan mendapat tantangan.
Cnn Indonesia Newscast akan kembali.
Kita bicara mengenai data terakhir daripada investor aset kripto di Indonesia berdasarkan data dari Bappebti ya.
Karbohidrat merupakan kandungan tertinggi, disusul lemak, gula, dan garam.
Dengan kenaikan harga yang sudah mencapai nyaris 200 ribu ini, Pak?
Karena mereka ya udah kalau udah percaya di sini nggak pengen ke mana-mana gitu.
Saya ke Bang Iwan dulu. Bang Iwan, sebelumnya kami mengucapkan selamat terlebih dahulu atas apa yang sudah diraih oleh Timnas Indonesia kemarin.
Ataukah ada sistem SOP atau mekanisme baru ya melengkapi.
Mengunggah foto atau video ke media sosial memang sederhana.
Sehingga bolehlah kita kadang-kadang mengeluarkan uang lebih.
Seperti kesulitan biaya sewa dan belum hadirnya produk mereka di ranah daring.
Kemungkinan besar akan tergiur dan masuk lagi ke kekuasaan ketika diajak.
Baik secara vaksinasi maupun secara alamiah.
Karena di tokoh publik mungkin lalu jadi bicara.
Wah, ternyata membuat bekal untuk anak-anak ini gampang-gampang susah ya. Karena kita harus kreatif nih.
Dicatat, diingat. Sebelum ada aksara sudah diingat.
Dan yang paling penting juga adalah ambience-nya.
Kemudian bisa juga Anda merequest makanan.
Tetapi keputusan dari Perdana Menteri India Narendra Modi untuk menghentikan ekspor gula di bulan Oktober 2022.
Baik, apabila LRT Jabodebek ini masih terus dijalankan, Mas Aditya, apa imbauan untuk masyarakat untuk LRT Jabodebek ini?
Tapi juga memberikan solusi agar ke depannya tidak terjadi pengangguran.
Sebagaimana pasal 28 huruf H Undang-Undang Dasar.
Saya volunteer. Saya ajukan.
Mata saya Kanada itu bukan hanya sebagai owner di tempat saya bekerja saja, Kak.
Swasta, pendidikan, ataupun berbagai unit usaha.
Sebagian masyarakat menghendaki disatukan.
Kalau nggak kayak gitu, kalau belum divaksin kita nggak boleh masuk ke mana-mana tuh.
Karena yang naik drastis gitu.
Kita akan lihat kronologi penanganannya seperti apa.
Berolahraga sehingga faal parunya terjaga, tapi kita tidak membebaninya terlalu berat. Demikian.
Wajib menggunakan commercial kitchen atau dapur bersama.
Pak. Kayak nilai raport saya dulu ya. Nama belut elek sebenarnya ditemukan secara tidak sengaja.
Sudah bergabung untuk berdialog di CNN Indonesia Connected malam hari ini.
Apa namanya, nanti kita juga akan menginfokan siapa saja di session pertama.
Untuk mengurus building dan juga waktu dan segala macamnya.
Di situ ada nama CNN di sana.
Ada angin dalam kondisi seperti ini.
Pandang ini sebagai investasi untuk Indonesia.
Karena kalau saya mengatakan berarti nanti orang-orang jadi malah kurang asik nanti membacanya begitu.
Nah, Pak Mahfud ini tanggal 13 Mei tahun 57.
Seperti Gunawan Muhammad, seperti Butet Kertarjasa yang termasuk juga Profesor Ikrar Nusa Bhakti.
Sekarang sudah boleh lagi dengan catatan masih tetap harus bawa sejadah sendiri dari.
Kemudian terulang kembali di tahun 2000.
Saya termasuk mengagumi Pak Musimin karena perjuangan beliau selama ini sudah puluhan tahun.
Dan saat ini saya sebenarnya berada di salah satu kampung wisata.
Modest fashion sendiri bukan sekedar busana muslim.
Dekat. Sam Sharma, pendiri dan CEO dari Overseas Students Australia, sependapat dengan hal ini. It's always polite to bring.
Jadi ada komputer atau.
Sedapatnya informasi gue sih, gue juga udah istilahnya udah jarangnya dengar podcast pemain cadangan gitu kan.
Ia sudah menekuni dunia konten melalui TikTok dan Instagram sejak 2020 lalu.
Berjalan lancar dari hulu hingga ke hilir.
Kita akan bahas bersama Komisioner KPAI Retno Listriarti.
India merupakan salah satu negara juga pengekspor gula terbesar di dunia.
Jadi bagaimana pemerintah memastikan dulu bahwa masyarakat kelompok miskin itu dijamin aksesnya untuk mendapatkan vaksin tadi.
Dan korupsi juga kan terjadi karena ada opportunity, ada peluang, kemudian ada kesempatan gitu ya.
Izin impor. Nah, pada saat 22 Februari.
Bagi liga kita, basket kita ke depannya.
Terus udah saya tidur, saya rebahan, karena lama sekali rebahannya, jadi saya istighfar. Ya.
Tapi juga ada kondisi mental dan psikologis ya.
Ada lebih dari 10 varian pizza yang bisa Anda pilih.
Yang iya, dan kita juga suka apa ngobrol sama orang, kenal sama orang baru.
Kadang masih ada yang masuk ke paket A.
Kakak seperti saya bisa sehari semalam untuk sekali manggung.
Ini sebenarnya tanah besar. Jadi air itu cenderung liar.
Tentunya kami juga ingin mengetahui bagaimana antisipasi suhu tinggi bagi warga masyarakat Indonesia.
Itu bayangan kita jangan bayang rusaknya.
Selama ini, orang-orang di sekitarnya.
Ketika saya membawa model Indonesia di sana dengan standar ya internasional ya 185.
Tidak ada aturan ketat dalam membuat resume.
Ini dia pelajari dulu baru.
Dan itu melibatkan anggota dan juga purnawiran polisi.
Kalau dari segi kualitasnya Bu, ada penurunan atau seperti apa sih Bu?
Namun apabila ini kita tidak perhatikan dengan baik,
Pasca pemasangan ring, Indra pun mengubah pola hidup untuk menjaga kesehatannya.
Jadi jika Anda berniat untuk memperbaiki pakaian Anda yang robek atau rusak,
Hingga saat ini Merdi belum berpikir untuk menggunakan jasa.
Pola pergeseran terorismenya begitu terasa.
Mereka melakukannya dengan sadar nggak ya?
Jadi ukuran itu sangat penting untuk proses selanjutnya.
Hal ini pun berlaku bagi limbah jeroan atau bagian tubuh hewan lainnya.
Sedikit lubang-lubang dari konstruksi bangunan yang tidak sempurna.
Saya kira itu salah satu hal yang mungkin bisa kita ambil.
Tentu akan terus kami kembangkan lagi ke depan nantinya terkait dengan dugaan penerimaan uang ini yang ada hubungannya dengan penerimaan calon mahasiswa baru. Ya.
Memasuki kapal selam, kita dapat merasakan bagaimana.
Dari 14 Juni hingga 16 Juli 2022.
Selanjutnya kami berikan kesempatan kepada calon presiden nomor urut 3, Bapak Ganjar Pranowo.
Ini bisnis yang sangat besar.
Berdasarkan berbagai dokumentasi dan kesaksian warga, tak banyak warga yang mengetahui apa itu awan panas guguran.
Nanti saja Ibu kita bicarakan tentang masalah itu. Iya.
Sementara kalau kita mengatakan Palestina, Palestina adalah negara yang memiliki histori yang sangat panjang dengan Indonesia.
Carly mengatakan para migran sering menjadi target para politisi yang menggunakan mereka sebagai kambing hitam dalam periode kesulitan ekonomi ini.
Kalau ngumpul 15 ada.
Contoh kayak pelarangan LGBT itu kan.
Tapi kita anggap itu sebagai bagian yang memang berat dan sulit dalam kehidupan.
Alasan kenapa di sahur kita nggak masukin karbo adalah salah satunya kalau menurut saya, kalau seandainya ini membuat siasat gitu ya.
Bosannya sih tidak, Ibu, tapi karena itu kan hari Jumat begitu loh.
Lalu kita tinggal sesuaikan saja pemilihan tempatnya.
Disuruh untuk melakukan isolasi di kamar masing-masing.
Karena kan juga di beberapa hari terakhir ya kan Elon Musk mengatakan kemungkinan juga akan mengenakan charge itu untuk beberapa.
Kamu kecil soalnya. Ya, ya. Saya pikir dia.
Kemudian yang kedua kita membangun kelembagaan kelompok itu ya, seperti di tempat Pak Musimin ya, KTH Ngudi Makmur di sana.
Pasti indah seperti pakai mahkota hutan itu sendiri.
Hingga mendapat ketebalan yang diharapkan.
Jadi luka dengan sendirinya atau spontan kayak gitu.
Kalau Densu kan bener-bener jangan sampai dia poin gitu kan.
Iya, segala ronsenan apa semuanya itu.
Jadi pemadatannya bukan pemadatan memang dipadatkan, memang pemadatan karena berawal dari tumpukan-tumpukan sampah yang kering.

Gina rela menganggarkan 10 juta hingga 15 juta rupiah per bulan untuk membayar jasa editor.
Tadi sekali lagi memang ada karbohidrat yang sifatnya sederhana.
Perangi para penegak hukum setan.
Dagingnya lembut dan sedikit berminyak.
Terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini, Pak. Salam sehat selalu.
Kalau misalnya orang tersebut pindah.
Yang bisa memacu pertumbuhan bakteri baik di saluran cerna manusia.
Dengan di Mahkamah Konstitusi.
Kebiasaan untuk membuang-buang makanan harus diubah.
Kabar wafatnya Bob Tutupoly langsung direspon dengan ucapan bela sungkawa.
Jadi masih ada kriuk-kriuk dari serundengnya.
Kita bisa pastikan bahwa ini akan berbuat lagi.
Prinsipnya kami di fasilitas kesehatan swasta.
Mandy Ratcliffe memberikan tip wawancara terbaik.
Dan masuk ke topik yang tadi lu bilang.
Saya melihatnya sih itu lebih kepada faktor sarana.
Tapi itu sampai usia 3 tahunan.
Dan akan mencapai UV Index ekstrim 11 pada pukul 11 hingga 3 sore.
Naga kayu ini kita juga membicarakan bahwa.
Natalie Bird dari JobSpeak Academy melatih para profesional internasional.
Pemuda Alim, geng motor pun langsung kabur.
Nah, bagaimana kemudian ini juga bisa menjamin suara mungkin dari rumah sakit swasta?
Atau dia percaya diri lah dengan apa yang dia punya.
Namun, tak banyak yang tahu sejarah alun-alun yang pernah mendapat penghargaan alun-alun.
Iya, nggak boleh dia mereka. Nah, itu.
Menurutnya, hal ini jelas akan membantu mencegah organisasi dan perusahaan melanggar undang-undang privasi.
Butir telur. Nah, kalau seandainya 50% aja.
Itu yang terberat sih bagi kita.
Di publik kita di Hari Pahlawan tahun 2022 ini.
Harusnya ditegakkan aturan pidana gitu ya.
Waktu itu masih basket atau enggak?
Yang bicara dari ujung barat, Sabang, sampai ujung timur, Merauke.
Maksudnya suntikan dana juga mantep dong.
Tapi minusnya kan jam terbang lu kurang dong.
Tapi ada banyak faktor, betul tadi mungkin udah ada faktor psikologisnya dari awal gitu, dari pembentukannya.
Ada bihun dan segala macam toppingnya.
Ya, kualitas gurunya relatif sama.
Terima kasih atas analisis Anda, Abdul Muta'ali, pakar politik Timur Tengah Universitas Indonesia.
Kemudian juga ada terpaan ombak serta angin yang juga kencang, sangat membahayakan seluruh petugas ataupun juga nelayan untuk bisa mendapatkan ikan-ikan yang ada di sini.
Jadi kebetulan barongsainya itu dekat.
Saya dari kecil memang sudah suka merajut.
Kalau untuk kucing total dari 4 shelter kita ada 1.000.
Sehingga kalau ternyata nanti kita memiliki tunggakan cicilan di kemudian hari.
Perceraian pada akhir 2020 lalu mengharuskannya untuk berjuang.
Karena ini masuk kategori terakhir dan agak sulit untuk memutuskan apakah harus disimpan atau tidaknya.
Bahkan berpekan-pekan kemudian sebagai bentuk pemulihan.
Mereka mengedepankan sejumlah alasan.
Satu orang itu hitungannya 12 sampai dengan 20 lemparan.
Bantuan lain, yaitu dengan datang ke
Saudara-saudara sekalian, sebagai insan yang bertakwa,
Dan yang kedua, pemerintah ini memang perlu mengevaluasi.
Tapi ininya alhamdulillahnya anak-anak selamat gitu aja.
Makanya kenapa kita cenderung untuk makan lagi, makan lagi.
Itu bagi mereka yang tidak ada hubungannya dengan Indonesia.
Dan ini rentan untuk masuk ke bakteri maupun virus penyebab ISPA ini.
Substitusi untuk lansia supaya mereka tidak merasakan kesepian ya.
Bahwa membayar minimal itu ternyata saldo utangnya itu belum turun.
Sangat segan untuk membicarakan tentang masalah kematian itu.
Tapi nanti kita lihat dulu ya, tentu kita dengar dulu dakwaan itu dibacakan oleh jaksa penuntut umum di depan persidangan besok.
Ada juga stand olahan seafood yang disajikan dengan tusukan lalu dibakar di lokasi.
Masyarakat diberi informasi-informasi yang keliru.
Untuk segera pindah domisili seperti itu, Maggie.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sama-sama sejuk ya.
Yang lebih murah ini. Kalau nggak terjangkau kalau kontrakan 700. Iya.
Menurut Agung Mulyawan, pelatih Agus Prayogo, sejak SEA Games Singapura 2015 hingga SEA Games Filipina 2019,
Ia lalu mencoba membudidayakan ikan di sungai sejak 2017 lalu dengan mengajak warga sekitar.
untuk mendapatkan akses vaksinasi itu.
Karena cuaca sangat berpengaruh terhadap produksi hasil pertanian.
Terlebih karena Leli memang tak meminta bantuan kepada keluarganya.
Terus kemarin itu yang orang Prambanan ke sini satu minggu juga nggak bisa.
Juga biaya dan jajan anak sekolah yang mencapai Rp300.000 sebulan.
Sekarang barongsai itu, oh ternyata sudah ada kategorinya.
Artinya ketika Merry Sihombing ke global, Merry itu membawa orang-orang kreatif.
Jam 8 pagi di GBK Jakarta.
Termasuk dalam konteks hubungan personal dengan Ibu Mega.
Grup ini emang ada something gitu.
Pemerintah hari ini memutuskan membatalkan pemberangkatan calon jemaah haji tahun 2022.
Dia mengatakan bahwa rabun dekat menjadi lebih buruk pada mereka yang menghabiskan 6 jam.
Yang bisa Anda cermati dari pernyataan Ibu Mega ini apa, Mas Burhan?
Tetapi kalau dihitung-hitung hasil penelitiannya itu nggak terlalu ini.
Termasuk tenaga medis, pasien ya yang ada di Rumah Sakit Indonesia di Gaza itu pindah semua ke selatan.
UV yang harus diwaspadai adalah kanker kulit.
Kita kan sudah diperiksa.
Dari yang terkecil mulai Rp2.000 hingga ukuran besar dengan harga jual puluhan ribu rupiah.
Kita tidak bisa bantu dan intervensi.
Ataupun bagaimana ke depannya ini terkait dengan itu?
Jadi benar-benar alat-alat bakarnya juga.
Bahwa dirinya menjadi korban dari serangan balik koruptor.

Daerah di Jawa Barat sudah mulai membuka lokasi wisata.
Dia masih bisa merubah sampai dia merasa ini titiknya sudah persis di rumah saya.
Baik itu dari serangan Iran maupun juga yang terjadi di jalur Gaza.
Untuk melakukan satu proses peradilan untuk membuktikan.
Namanya pemenang pemilu kan.
Itu sesungguhnya mereka sudah punya.
Ditambah anggaran dari PT Injourney BUMN sebesar 200 miliar rupiah.
Pembangkit tenaga listrik di Samudera Selatan itu.
Terapi seperti apa yang harus dilakukan, dok?
Menegaskan, saat ini pihaknya masih perlu melakukan penelitian bersama ahli geologi lain.
Untuk mengeluarkan sampah yang menimbun tadi.
Untuk anak sebenarnya apa yang mau ditakutkan sih?
Dan memenuhi kebutuhan primer para korban.
Atau mungkin juga adanya ketakutan dan harapan.
Agar kemudian tujuannya yang pertama dulu awalnya tujuannya agar lingkungan itu bersih.
Tidak perlu mengeluarkan biaya berlebihan.
Oh iya, berbeda dengan Taufik dan timnya.
Nah, untuk penanganan-penanganan di daerah bencana ya.

Yang tersebar di Jakarta Timur dan Jakarta Utara.
Dalam menjaga hubungan antar negara.
Sebenarnya boleh dikatakan ancur lebur ya Chen ya.
Harga satu porsi jenang gempol bermacam-macam sesuai dengan ukuran, yakni mulai dari Rp5.000 sampai Rp10.000.
Nah, 30 ribu pesantren ini ya kan berada izinnya tadi, seperti Pak Menteri katakan.
Kasus ini diduga melibatkan jaringan internasional.
Pernah, karena psikolog itu sama kayak medical check up.
Maksimal 300 orang dalam setiap waktu kunjungan.
Dan juga kami mempersilakan Capres untuk kembali duduk.
Disdik Provinsi juga berkomunikasi terlebih dahulu dengan Komisi Informasi Publik, ya, juga dengan Dinas.
Ini kelapa yang tadi disangrai atau digongseng tadi ya Bu ya.
Sumber warga semua dari seluruh Kampung Rawa ke sini.
Dan pengalaman saya lari di sana nih, Mas, ya.
Terutama kalau tarantula yang udah adult dan jenis kelaminnya female.
Atau mungkin Mbak Mira mungkin masih muda, iya kan?
Dengan kondisi kesehatan anjing.
Dan gejala ini lebih dari 4 minggu, walaupun sudah sehat,
Begitu ya, supaya tidak ada korban berikutnya.
Bintang tamu menarik lainnya.
Nanti mereka stres dan berakhir mati.
Meski demikian, Dusun Butuh tak kehilangan pesonanya sebagai Nepal Van Java.
Kemudian di grup-grup berbagi pesan.
Yang tidak terlalu ramai dikunjungi orang.
Setiap kejuaraan gagal, kita pulang, kita latihan lebih keras.
Pemerintah India saat ini seperti gelombang pertama dulu mulai melakukan pembatasan-pembatasan.
Kalau tidak termasuk artinya aman.
Bazi itu berdasarkan base-nya itu unsur.
Bisnis pet shop dinilai akan lebih baik bila memiliki layanan yang beragam.
Karena beberapa pelanggan itu ada mengeluhkan nggak bisa menikmati segarnya minuman saya yang gula batu.
Apa yang mendasari perubahan pikiran dari Amerika Serikat ini?
Dan poin terakhir yang sangat penting nih, Mbak.
Tawuran ini terjadi di wilayah Kampung Padat, Jakarta Utara pertengahan Juli lalu.
Tentang cara memasarkan hasil pertanian secara tepat.
Orang-orang yang sekarang dinonaktifkan.
Weekend kali ini, saya mau ajak anak-anak belajar sains dengan cara yang menyenangkan karena seperti bermain.
Terdapat banyak penolakan terhadap rencana undang-undang tersebut selama penyelidikan.
Belum bisa kita ambil kesimpulan.
Mujib menerapkan dan mengajarkan sistem pertanian organik kepada anggota Sekolah Lapang Hijau Bakung Permai.
Kalau di usianya itu setiap bulan anak itu maksimal kan 1 kilo, misalnya setengah kilo.
Enggak beasiswa negeri, enggak ada beasiswa.
Dan ini pun pernah terjadi beberapa tahun yang lalu ya.
Bisa menemukan tempat untuk melepas penat dengan suguhan ribuan ikan di aliran sungai yang bersih.
Yang kedua adalah kemampuan atau skill.
Nah, terus dari pos pantau menyebutkan bahwa oh ini terjadi pengumpulan material di situ banyak.
Lalu diteruskan kepada para PPLN dunia.
Yang masih belum dijamah oleh orang Indonesia.
Baik itu orang Australia maupun orang Indonesia.
Menampung 2 juta setiap hari.
Jadi memang investor itu lebih selektif.
Ataukah ada faktor lainnya sehingga pedagang bisa menaikkan harga dari Rp80.000 hingga Rp90.000?
Pak RW kenal sekali bagaimana tabiat warga Kampung Rawa.
Endah kembali menekuni hobi masa kecilnya, yakni merajut.
Tapi ini menurut pandangan Kak Bram sendiri ya, sebagai yang istilahnya cukup udah senior juga di Hang Tuah gitu.
Maka Pak Anies ini adalah orang yang pandai bertutur kata.
Enam di antaranya merupakan ajang maraton bergengsi.
Walaupun ringan, tapi ini bisa menjadi bentuk juga kewaspadaan para tim SAR ketika melakukan proses evakuasi dan harus siap siaga.
Contoh misalnya saya sebutkan tadi, misalnya mereka pernah menyerang 3 anggota polisi yang ada di Palu.
Nah, untuk lansia memang kemampuan belajar ini menurun.
Mungkin kalau TV-TV yang smart mungkin udah langsung digital kan ya.
Apakah semua yang terjadi serta ditunjukkan di depan publik secara harfiah bisa ditafsirkan sebagai dinamika politik yang sebenarnya terjadi?
Dan akan ada sekitar 20 desainer datang dari Indonesia untuk meramaikan acara ini.
Pada orang perokok umurnya bisa saja cuma 40, tapi usia parunya bisa sampai 75.
Lalu mata uang kripto tidak seperti mata uang konvensional.
dan dua puluh empat agustus konsentrasi pm dua lima sebesar empat puluh tujuh
Sebenarnya satu momentum yang sangat baik bagi kita semua untuk bilang.
Dikenal sebagai perancang adi busana dan gaun pengantin.
Kalau mungkin udah masuk yang tahap yang kayaknya udah
Nah, itulah yang diambil keuntungannya.
Tapi dibumbui, sisi bumbu, kayak dikasih raja rasa, wijen, paling rame itu, spesial. Punya pengalaman 30
Ini sifatnya merupakan bentuk daripada variabilitas cuaca harian untuk suhu.
Ya kalau memang bisa dikomunikasikan dari jauh-jauh hari.
Masih bisa terpapar paham terorisme, paham radikal.
Kan Muhaimin langsung mengatakan yang baik-baik kita lanjutkan.
Di situ tertulis bahwa KUHP.
Sementara keluarga punya rekonstruksi peristiwa yang berbeda.
Didatengin lah sama Kak Amran.
Passionnya gak di basket kali ya koko lu ya.
Ho mengatakan tidak hanya industri yang bergantung pada populasi migran saja, namun juga mereka.
Faktanya kan kita tidak tahu apakah dia berbohong atau tidak.
Apa yang sebetulnya bisa kita tangkap?
Ini yang kebetulan nggak modern ya, konvensional gitu ya.
Bahkan bisa dihitung dengan jari.
Itu yang bisa kemudian mendorong adanya gangguan ginjal.
Tidak hanya itu, ternyata dengan memakai pakaian bekas juga dapat menimbulkan bahaya bagi kesehatan.
Yang seperti apa saja yang memang bisa membantu untuk memperlambat mungkin atau mencegah munculnya gangguan yang akut begitu pada lansia ini?
Dan kemudian bebaskan dari beban-beban yang tidak perlu.
Karena adanya kelainan asam basa.
Pas lagi jujur aja pas lagi divisi merah ini di launching oleh IBL, gue cukup kaget sih ya.
Pelari jarak jauh berusia muda, Robi Syanturi, yang saat ini menjadi salah satu andalan tim nasional atletik, mengambil banyak pelajaran dari sosok Agus.
Bisnis yang ia dirikan sejak tahun 2018 ini pun berawal dari orang tua dari teman-teman sekolah anaknya.
Jadi selama ini juga pasien saya yang di luar Jawa, di Sumatera, di Kalimantan.
Jadi untuk memang sudah tidak diwajibkan untuk memakai masker.
Nada dikenal sebagai sosok yang ramah dan peduli terhadap orang-orang sekitar.
Melampaui aneka perbedaan yang menjadi khitah bangsa.
Cukup menikmati elektoral mereka.
Kerupuk memang menjadi salah satu sajian pelengkap yang disukai banyak orang.
Namun misalnya ternyata memang.
Tapi sekiranya dibutuhkan tentu kami akan.
Kadar gula darahnya itu masih di atas batas normal atau batas target.
Kita tahu tahap lain yang kemudian bisa diartikan lebih mendalam itu adalah kalau terjadi pertemuan yang sifatnya interpersonal saja atau hanya dua belah pihak.
Ternyata ada ketidakterbukaan ya.
Nah, kalau misalnya varietas yang ada di depan kita ini jenisnya apa, Mas?
Di mana memiliki kapasitas tempat duduk 82.000 orang.
Itu kita sebut sebagai miskin dan rentan.
Itu saya jual di harga 20.000 waktu itu.
Struktur bangunan yang tidak memenuhi standar keamanan gempa.
Permasalahan UKT yang dinilai terlalu mahal.
Saya harus membawa model Indonesia.
Everybody been waiting on that baby, man. I mean, it like ever since.
Sehingga Iya, jadi untuk penerangan. Semuanya udah tutup semuanya full.
Selain kami harus memperlihatkan bahwa kami tuh sembuh dari COVID.
Yang sehari-hari mencari YouTube di pantai selatan.
pemerintahan yang diperlukan adalah kualitas suara yang telah dilakukan dalam perhitungan tersebut
Harus malu dengan penyakit mental?
Tetap di dalam ruangan hingga guncangan berhenti dan keluar ruangan setelah kondisi aman.
Kemudian juga sepertinya tidak ada aturan yang begitu ketat memberikan sanksi.
Karena selama trip tersebut ya segala hal bisa terjadi.
Meskipun ada kemajuan dalam teknologi pendeteksian.
Jadi stepnya agak panjang.
Wah, saya belum lahir tuh.
Seperti apa, Mas Abe?
Ibu Mega, ya, Presiden kelima Republik Indonesia dan Presiden ketujuh, Presiden Jokowi.
Pertanyaannya adalah kan sayang sekali.
Yaitu kesehatan mental itu adalah hak asasi manusia yang universal.
Karena mereka yang melakukan assessment atas kelaikan sarana, prasarana, SDM, kelaikan operasi.
Sedangkan waktunya kita tidak bisa.
Dan terakhir, mengambil keputusan apakah akan menghindar, berhenti, atau melanjutkan perjalanan.
Namun di sini ekonomi ternyata berputar dengan cepat.
Biasanya sih lebih ngebangun rasa bersyukur dulu dalam diri.
Terus itu zaman zamannya 3 on 3 jadi belum 3 x 3.
Seperti Malaysia, Hongkong, dan Arab Saudi.
Saraf simpatis yang bekerja berlebihan.
Daya tampung lambung buat makan gitu.
Bertujuh orang itu pas banget.
Diana, tadi kita sudah mendapatkan konfirmasi dari Banten begitu ya, dari Humas Polda Banten.
Benar, dan kayak kurang hype gitu gak sih?
Untuk keluhan batuk, ada racikan jahe jeruk.
Hal ketiga yang disampaikan Presiden kepada Presiden Komisi Eropa adalah bahwa Indonesia dan Malaysia.
Namun, hal tersebut tidak berlaku bagi sekelompok kecil masyarakat.
Wah, saya tidak menyangka ada beragam macam makanan yang bisa diolah dari sagu.
Vaksinasi berbayar ini orang-orang yang taruhlah ya.
Nyaris tanpa jeda sempat membuat Agus mengalami titik jenuh.
Dalam segmen CNN Indonesia Health kali ini kita akan membahas seputar penyakit ISPA.
Bahwa seorang proklamator bangsa yang dalam sejarah hidupnya.
Sebetulnya kami tidak khawatir.
Dan ini adalah bahan utama.
Mendapatkan ijazah secara formal.
Dari Tikomdik Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Barat juara kedua.
Ini soal Prabowo yang kemudian siapnya.
Kacang shanghai atau kacang atom akan digoreng sekitar 17 sampai 18 menit.
Bahwa pembahasan Undang-Undang IKN dianggap terlalu cepat.
Omsetnya pun mencapai 400 juta rupiah per bulan.
Hanya menunggu, Nana, tapi juga kita mendoakan.
KCI itu akan meremajakan.
Indonesia, tapi ke masyarakat multicultural. Jadi kita juga pelaksanaannya nanti.
Secara medis, tes PCR lebih direkomendasikan untuk perawatan pasien COVID-19.
Itu. Oh iya, Bu Sri, terima kasih sebelumnya. Jadi acara kami Indonesian Modest Fashion Week yang diorganize oleh Perwira akan diadakan mulai dari tanggal 1
Adanya pengaturan skor, adanya pengaturan juara, akhirnya Galatama tutup atau gulung tikar. Nah, pengalaman dari
Karena kita sangat membutuhkan sekali sebenarnya untuk kontinuitas para pelaku seni yang ada di Rumah Lengger ini agar supaya mereka tetap bisa hidup.
Oleh Yang Maha Kuasa. Amin.
Mereka tengah menunggu antrean untuk dikhitan di salah satu klinik khitan konvensional di kawasan Ciracas, Jakarta Timur.
Mirip-mirip. Dan di Satria Muda dengan coach.
Dan yang terakhir Pak Ferry Sambo ini memang angkatan ketiga Satgas gitu ya.
Dan ini saya rasa sesuatu satu bisa menghemat anggaran kesehatan.
Atau malah nol kemungkinan buat jalan.
Tetapi rasa rasanya per hari ini karena komposisi kekuatan dari 02 praktis hanya sekitar 42.
Karena aku tertarik banget.
Ini yang juga disampaikan beberapa kajian internasional.
Biasanya kalau kiri itu rezekinya bakalan kabur seperti itu.
Ia mengatakan PFAS menimbulkan risiko bagi manusia dan lingkungan karena ketidakmampuannya untuk terurai.
Tentu hari ini semakin jelas ya.
Nah, pada saat itu badan akan menggunakan lemak sebagai sumber tenaga itu optimal banget.
Nah, para ahli menilai pada tahun 2024 akan ada sejumlah teknologi yang akan semakin difokuskan untuk dikembangkan dan bisa diterapkan dalam banyak pihak.
Tanah pasir memiliki drainase yang baik dan membantu mencegah genangan air yang berlebihan.
Dari berbagai varian kerupuk, salah satu yang menjadi favorit adalah kerupuk bundar atau kerupuk aci.
Nah, ini cenang gembolnya ini nih.
Awemil juga kayaknya.
Jadi mungkin tiap hari itu ada vaksinasi di situ gitu.
Yang ya tidak perlu pembuatan satgas-satgas.
Ternyata memang belum efektif ya Mas Nugi.
Tapi Wapres hadir, Bang Eriko.
Karena tadi disampaikan oleh BMKG bahwa gempa ini adalah gempa 20 tahunan.
Karena LSI kan kalau pasangan mereka.
Ada nggak batas-batas yang boleh dan tidak boleh dilakukan?
Makasih. Saya udah beli tiket untuk main bowling di sini nih.
It starts out in the fringes of the political system on the far right, and it
Dengan beragam hambatan dan efek domino yang begitu besar tidak hanya dari segi konsumsi warga lokal terhadap produk-produk impor, fashion misalkan salah satunya.
Itu adalah dua milenial yang pada 2018 mereka melakukan penyerangan di Makobrimob.
Tapi apakah berhenti sampai di situ? Saya yakin tidak.
Pemuda asal Sumenep, Madura ini memulai bisnis budidaya kecoa pada 2017.
Ada 2.786 kursi dibuka bagi mahasiswa baru lewat jalur mandiri UI tahun ini.
Yang namanya grand design atau roadmap atau peta jalan pendidikan Indonesia.
Kalau yang tertulis ini menurut saya nggak begitu banyak. Nggak banyak.
sam sharma pendiri dan ceo dari overseas students australia sependapat dengan hal ini
Persennya atau sekitar 2.493 mahasiswa akan diterima lewat jalur mandiri.
Tapi kalau sama-sama menemukan adanya kecurigaan dan juga kecurangan yang kemungkinan terjadi yang nanti akan dibuktikan juga.
Di Depok dan juga di daerah Bekasi.
Bagi saya itu suatu tumbuhan orchidaceae itu kekayaan yang punya arti sangat tinggi. Dia multiguna.
Kalau untuk kepanasan sendiri pasti ya Mbak, saya pasti kepanasan seperti manusia pada umumnya.
Mulai dari makanan ringan yang bisa dijadikan sarapan seperti tempe mendoan, bala bala sambal kacang, roti oma, bihun sambal kacang, dan ketan kelapa.
Yang berasal dari bakteri atau jamur.
Kemudian yang kedua, ini yang juga tidak kalah penting adalah.
Yang pertama udara sih ya, berbeda banget. Ini.
Secara sederhana gitu ya, misalnya dalam
Secara keseluruhan insya Allah akan membantu secara moral mereka untuk bisa juara di Piala AFF.
Adalah suatu kelainan ginjal.
Menghabiskan lebih banyak waktu di luar ruangan dapat membantu menunda timbulnya miopia.
Arti apa? Artikan sendiri. Iya.
Iing Iksan Hanafi dan juga pengurus harian Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia YLKI Sudaryatmo.
Bagaimana juga bangsa kita yang lain.
Tinggi? Apakah memang karena
Tapi nanti kita lihat dulu ya, tentu kita dengar dulu dakwaan itu dibacakan oleh jaksa penuntut umum di depan persidangan besok.
Pandemi COVID harusnya bisa membuat kompetisi ini.
Upaya Rianto melestarikan lengger patut diapresiasi.
Untuk para pemilih yang akan pindah memilih.
Mungkin melalui perlu ada gelar perkara ya.
Maka Anda tinggal lihat apakah Anda mau menyesuaikan lokasi maupun durasi dari liburan Anda dengan uang yang Anda punya.
Kita suka bilang ya, dalam situasi sulit.
Ketika berhenti di pintu passenger screen door ya.
Pas pertama dirawat, nginep saya semalaman.
ketika overpopulasi itu tidak bisa ditekan
Kalau selama suku bunga itu masih dinaikin.
Dari konsep sampai editing, sampai grading warna, itu semua kita konsepin berdua.
Israel terus melakukan pengeboman di jalur Gaza dan juga ketegangan semakin cenderung meningkat juga di tepi barat.
Dan tidak terpantau oleh BNPT, Densus, dan juga oleh kepolisian.
Oke, baik, baik, baik. Usaha sampai dengan titik.
Kalau benar ada capital outflow, mestinya di atas 7%.
Tadi mereka yang berada di gedung DPR ketika gempa menyelamatkan diri yakni di ruang terbuka begitu, menghindari yang ada atapnya begitu.
Mendasar. Kasus-kasus yang
Nah, itu sebetulnya banyak hal yang memang uji coba untuk mengukur, menyetel kalibrasinya itu sebetulnya dilakukan dalam masa yang cukup panjang.
Ada yang sifatnya kompleks gitu ya.
Any kind of experience where you've enrolled in any professional.
Ada satu orang aja yang ke Ubaya sama aku dari Sinlui.
Bening, jadi nggak apa, nggak butek, apa kalau orang Jogja bilang ada Ada telihnya. Telih. Ada telihnya.
Hari H jam J-nya itu sudah siapkan.
Dengan indeks kualitas udara mencapai 162 di Tangerang Selatan dan 161 di Depok.
Seolah tak kenal lelah, Mahpus terlihat tetap semangat menjalankan aktivitasnya selaku porter di Pelabuhan ASDP Telaga Punggur, Batam, Kepulauan Riau hingga Kamis sore.
Namun sekarang hanya menyajikan teh dan kudapan.
Artinya begini, Pak Edi juga, dengan adanya digitalisasi market pasar itu tadi.
Begitu kita masuk tikungan, mobil itu akan sliding.
Berarti muridnya otomatis banyak dong ya?
Seru banget datang ke EPRJ, soalnya saya bisa cari kulineran yang lagi viral-viral di sini ya.
Karena akhirnya kita bisa melihat salah satu pelatih di Liga Mahasiswa yang.
Nah, selanjutnya kami akan mengangkat yaitu masalah bagaimana memerangi masalah perjudian.
Kami berjalan kaki menuju sebuah sungai.
Besar pendapatan yang dapat diperoleh.
Gejolak, mereka merasa ini lahan kami kok dihabiskan gitu.
Juga punya kucing dan kebetulan mirip, jadi tetangga nyangkanya punya kita, ternyata.
Ada di dunia itu ada sekitar 4.500 spesies.
Seperti bawang putih, garam, serta gula.
Tadi, ketiga tokoh ini.
Saya pernah berada di posisi Anda.
DBD secara signifikan sehingga bisa dialokasikan untuk penanganan kesehatan lainnya.
Dari Cina atau dari negara-negara.
Kiai Haji Ma'ruf Amin sebagai wakil presiden yang dulu ditunjuk oleh Ibu Mega bersama juga partai-partai pengusung itu hadir, itu sangat kami hargai tentunya.
Itu artinya jauh lebih tinggi dari ambang batas harian.
Mau lihat wajah baru Taman.
Ketahanan dalam menghadapi situasi.
Kemudian yang keempat, saya pikir masa uji coba dengan mengangkut penumpang selama ini dilakukannya masih terlalu minim atau terbatas.
Dalam prosesnya, Endah menggunakan dua jenis benang.
Berikut ini segmen Australia Explained akan menjelaskan.
Ternyata Tono Suratman ini adalah Jenderal Bintang 2, jabatannya waktu itu Aspam Kasat.
Alias buta huruf secara fungsi.
Analis, itu mereka udah otomatis.
Kerap disebut simo, isine limo atau berisi lima.
Kalau manasin makanan itu tiap hari sih aku panasin.
Terus anak-anak botak, masa aku ada rambut sendiri. Akhirnya aku botak tapi nggak bener-bener botak gitu. Kayak cuma tipis gitu.
oleh karenanya memilih dan men setting makanan yang sehat sejak saat kita memiliki organ paru
Dalam sehari, Ian dapat memproduksi pati aren rata-rata
Ada sisi batin, ada sisi ruang yang harus disentuh.
Ini sekilas kayak kerupuk-kerupuk pada umumnya.
Ide pembuatan stik sambal terbersit karena pemilik kedai ingin memberikan sentuhan cita rasa Nusantara pada menu khas Eropa ini.
Berikut liputannya khusus untuk Anda.
Atau yang terparah hanya dikeluarkan dari pesantren.
Intel Polri yang kemudian lalu berpura-pura ya.
Terus pas balik ke Indonesia terus apa gitu.
Ya, Rusia kan waktu itu baru ditendang padahal mereka lolos kan di Piala Dunia kan.
Masih dibebani suatu beban sejarah yang membawa trauma.
Nama ini berkaitan dengan sejarah wilayah Cipaganti.
Masih dijunjung tinggi oleh para pemuda Indonesia.
Menggambarkan bahwa memang perlu perlakuan yang adil kepada Bung Karno.
Bagian atas tungku ditambahkan serabut basah secara berkala.
Sorry, ke kiri atau ke kanan itu tergantung dari cara kita menulis.
Setelah tercampur rata, adonan kemudian dicetak berbentuk bundar dengan berbagai ukuran.
Lokasi yang nyaman membuat para wisatawan betah untuk berlama-lama.
Jadi IHSG ini mestinya nih akan mengikuti.
Asosiasi Pengusaha Importir Daging Indonesia mengungkapkan stok daging terancam menipis saat bulan Ramadan.
Tapi mungkin juga waktunya tidak mencukupi.
Dari tinjauan medis, khitan memiliki banyak manfaat.
Jadi dana darurat Anda bisa tetap tersimpan.
Kalau Anies sama Pak Prabowo.
Kacang shanghai yang sudah ditiriskan tidak bisa langsung dikemas.
Saat ia ingin mengubah pola pikir warga desa tentang bertahan hidup.
AI Group mengatakan dalam sebuah pernyataan.
Memang dari SMA itu saya udah suka basket ya.
Untuk ikut kompetisi. Kalau belum ada surat pernyataan bebas hutang, maka klub tersebut tidak boleh ikut kompetisi.
Pohon puspa yang bisa tumbuh nanti ya Pak ya.
Patahkan stigma kesehatan mental.
Jadi acara open house ini juga saya pikir harusnya akan lebih emosional.
Tapi kan sempet di dari ini ya.
Nah, pas lagi duduk tiba-tiba ada.
Maka bisa langsung dilakukan diganti cairannya pada saat berbuka.
Masing-masing. Tadi malam proses identifikasi dihentikan karena petugas menurut Kabid Dokkes.
Kanker penis, dan kanker serviks pada pasangan.
Tak sedikit pula kucing-kucing di rumah singgah ini harus mati karena sakit.
Buat lawan Densu gitu. Ya udah terus.
Jadi untuk merek-merek global atau internasional ini kita bersaing dengan negara-negara tersebut.
Tidak boleh terlalu lama, kurang lebih sekitar 15 menit ya.
Itu yang akan melekat pada ingatan publik.
Nah, orang kan kalau yang bekerja itu artinya kan wah ini capek.
Gempa dengan magnitudo 7,5 yang mengguncang Maluku Tenggara Barat Selasa dini hari.
Kalau tidak terus-menerus pun dibiarin.
Jadi ada pelajaran misalnya nih.
Nah, karena anggaran yang tidak mencukupi kemarin-kemarin itu.
Bahwa seluruh nasabah pemilik kartu ATM harus melakukan migrasi.
Koalisi begitu. Kita ingin ada kekuatan penyeimbang di pemerintahan selanjutnya. Terakhir sebagai penutup, mungkin Mas Umam sering ditanyakan mengenai hal ini.
Dan ada Mas Budi Setiarso, Mas Buset, Kepala Pemberitaan Korporat Tempo.
Nah, Ibu, saya akan kembali ke ini dulu, ke fashion show-nya itu.
Nanti takut kena baterainya.
Jadi mereka yang mendapat license gitu loh.
Kok sepertinya si pasangan yang jadi korban gitu, kenapa dia tidak keluar dari relationship itu?
Ya, sebetulnya itu balik lagi ke literasi tentang utangnya itu, Mas Yuda.
Ardi Rusyadi dan juga Amedio Daud.
Udah 20 tahunan gitu ya, aku bilang, oh masih bisa nggak ya baca not balok?
Orang tua juga bisa yakin untuk menitipkan anak mereka di pesantren.
Pendekatan medis itu memberi pengantar di mana ketika orang dirawat secara medis bisa tenang, bisa pulih kesadarannya.
Kini kita ke Jakarta, kita terhubung dengan Diana Valencia, produser lapangan CNN Indonesia yang berada di kawasan DPR Senayan, Jakarta.
Kalau menurut saya, kalau pendapat saya seharusnya uji coba operasional dengan mengangkut penumpangnya itu.
Oke, Pak Mamat sudah berapa tahun Pak berdagang cabai di sini?
Rakyatlah pemilik kekuasaan ini sesungguhnya. Oke, jadi ini peringatan. Nah,
Dalam rekaman CCTV ini juga terlihat pelaku terus aktif menerima telepon, khususnya saat korban keluar dari rumah dengan motornya.
Waduh, tinggi juga ya. Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi. Ini saya akan sehari menjadi.
Ya, kami sudah lama berkomunikasi.
Selain itu, harga jualnya bisa naik antara Rp100.000 hingga Rp500.000.
Ternyata satu minggu terakhir IHSG masih naik 2%.
Hal ini terjadi karena banyak wilayah tersebut berada di kawasan seismik aktif dan kompleks.
Kebiasaan mengenakan baju daerah dilakukan Joko Widodo sejak ia menjabat.
Ini untuk tanggal 27 nanti itu.
Dalam penyaluran pembiayaannya dan lebih meningkatkan edukasi mengenai hak dan kewajiban mahasiswa.
Beberapa orang berpendapat bahwa kesenjangan kekayaan sebagian besar disebabkan oleh kenaikan harga real estate yang pesat.
Saya masuk kampus yang benar-benar gila basket.
Agar tidak ada lagi anak bangsa yang tidak bisa kuliah karena terkendala biaya.
Misalnya terkait dengan itu tadi, radang otak.
Kemudian juga tidak adanya bank sentral.
Tapi Bang, sebelum itu lepas dulu boleh gak sih? Oh iya, kasihan. Kasihan Sorry.
Doing this, requiring them to do privacy impact assessments.
Demi dinasti Anda berkhianat.
Bersama dengan SBS Audio program Bahasa Indonesia hari Jumat 8 Maret ini, pendengar.
Seperti Thailand, kemudian Vietnam.
Tidak apa-apa 40 di bawah serendah-rendahnya 40.
Keramaian juga terlihat di Kampung Durian Bhinneka Bawor, Desa Alas Malang, Banyumas, Jawa Tengah.
Ini saya sudah sama Bu siapa? Bu Zakia. Bu Zakia.
Mujib dan rekan-rekannya membudidayakan ikan, beternak sapi, ayam kampung, dan ayam petelur di tengah lahan pertanian.
Warna kulitnya kuning keemasan.
Prof Mahfud ini sangat kuat di Tapal Kuda, kemudian di Madura, kemudian di daerah Madiun, kemudian di daerah Surabaya.
The argument that we need more marine protected areas around Antarctica because.
Oh, justru malah properti mendapatkan peluang di tahun ini. Nah.
Karena itu akan membuat pemain kita justru tidak bermain maksimal.
Kedua, banyak main Jatim.
Dan di saat itu juga kami harus langsung kembali ke hotel.
Kalau Masehi kan bermula di 00 jam.
Kemudian apakah memang faktor lingkungan atau ada penyebab lain, dokter?
Dari orang tua, mungkin kecakapan segitu-gitunya yang tanpa dikembangkan, dan lain-lain. KPAI menaruh
Jadi untuk harga yang kemasan itu mungkin dianggap.
Kalau dia naik, resisten terdekat IHSG.
Tapi melihat fakta di lapangan, IDF sampai 2000 yang diakui tewas ya dari pihak Israel.

Posisi berhadapan hadapan antara Megawati Soekarno Putri dengan Presiden Jokowi.
Sebenarnya tingkat kesempurnaannya harus seperti apa supaya Anda merasa oke, ini sudah siap untuk diluncurkan untuk masyarakat dan publik?
Tim nasional ini saya pikir salah satu tugas yang memang tidak terpisahkan dari tugas seorang pelatih tim nasional.
Siapa nih di sini yang sama seperti saya suka memanaskan makanan?
Baik, Pak Suhandri, sebenarnya apa permasalahan dari pemerintah tidak bisa melakukan penerbitan izin dengan cepat?
Sehingga penanganannya ini dilakukan secara profesional.
Siapa yang merumuskan perencanaan dan sebagainya.
Nah, sudah berubah warna sampai coklat kayak gini.
Belum apa apa seolah sudah siap mengintervensi otoritas dari the newly elected president.
Karena saya udah lama kerja di bidang security di Australia.
Yang akan melakukan mudik dan setengah di antaranya ini menggunakan kendaraan roda 4 atau kendaraan pribadi.
Total itu kasur, lemari yang dipunya sama pemain.
Cnn Indonesia dengan CNN itu adalah entitas yang berbeda.
Kalau dia mau dikatakan itu sebagai heat wave atau gelombang panas.
Misalnya ya, itu pertanyaan-pertanyaan publik yang saya dapatkan selama ini.
Degradasi gara gara kesulitan dana juga tuh.
Kondisi inilah yang biasanya terjadi atau menjadi penyebab kematian akibat difteri.
Di antaranya honje dan daun kedondong.
Belajar dari pengalaman sebelumnya untuk menjadi lebih bagus.
Dari pihak korporasi ke pemerintah.
Harus diingat ini kompetisi bukan turnamen.
Nah, untuk perubahannya sendiri nih Dokter Uci, apa saja sih perubahan mental yang biasanya ini terjadi pada lansia yang harus kita kenali?
Yang sudah 10 tahun terakhir rutin menanam kedelai.
Ternyata menyiapkan bekal untuk anak cukup menguras pikiran ya.
Sudah lebih dari 14.000.
Lalu ada juga yang mendapatkan kartu sembako.
Ini adalah jurnalis foto Fajar Bolivia, ini sedang memperlihatkan gambar kepada Anda.
Sehingga kemudian saya menduga bahwa hadirnya orang-orang yang kemudian terdapat di rumah ini.
Ya, apa yang pihak Anda dapatkan dari geledah kemarin?
Akan ada 3 pembagian zona, jadi zona A, zona B, dan zona C.
Di lahan seluas kurang lebih 1 hektar ini, Mujibur Rahman menanam tanaman hortikultura secara bergantian.
Ya kan kita tidak mungkin melakukan tarif.
Dan sampai saat ini kita belum tahu, tidak tahu kapan ini akan berakhir.
Padahal maksudnya ada di sana kan ada si deket deket Kelapa Gading kan ada ini juga kan, Bu.
Jadi gini Mas, bisa dibilang usia saya kan sudah tidak muda lagi.
Ya, selamat siang Mevri. Betul sekali saat ini saya berada di Terminal 2 keberangkatan domestik Bandara Internasional Soekarno-Hatta Tangerang, Banten.
Akhirnya di kilometer 5 pun itu masih terlalu cepat untuk catatan waktunya.
Mau naiknya susah. Bila kemiringan bukit begitu menyulitkan bagi saya, tidak demikian dengan
Setelah mendapat gelar sarjana di Universitas Gakushin Jepang,
Pengamat terorisme dari Universitas Indonesia.
Jadi masyarakat juga bisa mudah untuk mendapatkan aksesnya.
Bila tidak ada, merunduk dan lindungi kepala kita dengan bantal atau lengan kita.
Itu yang sebenarnya dari dulu kita itu punya potensi besar.
Sebenarnya ada cara lain nggak sih Bu selain dikeringkan seperti ini untuk bisa mengawetkan jauh lebih lama ketika kemarin ada kendala cuaca yang begitu buruk, Bu?
Tapi di sini sudah disediakan nih tali seperti ini.
Rumah Sakit Indonesia juga kena dampak bangunan yang.
Selain menghindarkan kita dari rasa tidak nyaman dan gangguan mental.
Nah, Ibu, kalau tadi Ibu juga sempat cerita nih ya sebelum live report ini ya.
Terdapat lebih dari 26 juta kendaraan di Jakarta.
Tapi ada satu hal yang mungkin Mbak Anita tahu.
Saya belajar, saya mengabdi di PBB terkait human rights sudah lebih dari 35 tahun.
Nah, ini penting sebagai bahan pembelajaran, yaitu law enforcement, penegakan hukum.
Yakni yellow anaconda yang relatif lebih kecil.
Mengkonfirmasi penurunan elektoral besar terhadap Ganjar Pranowo.
Termasuk dengan aneka kreativitas dan kesenian.
Nah, olahraga ini butuh gerakan yang cepat sehingga baik untuk latihan kardiovaskular.
Dalam konteks keraton kan tidak ada coblosan.
Dicetuskan oleh seorang wanita bernama Darmi tahun 1990.
Membacanya. Dan sebuah karya yang berdaya guna itu erat kaitannya dengan nilai-nilai positif.
Semuanya stabil-stabil aja, padahal di belakangnya selalu ada backend yang bekerja keras untuk bisa memberikan experience yang terbaik gitu ya.
Pihak operator maupun pemerintah harus benar-benar mengidentifikasi.
Karena kalau tidak dipantau sehari saja,
Tapi untuk kita berkontribusi terhadap olahraga basket itu ya nggak perlulah kita harus menjadi pemain basket kan.
Dan kemudian oleh Bung Karno disebut sebagai Gerakan 1 Oktober.
Karena outsourcing ini kan pengertiannya kalau dibutuhkan.
Yang sedang belajar menanam dan memanen aloe vera di kebun milik Alan.
Tapi jangan lupa dihabiskan karena bikinnya susah.
Hampir 5 kilo. Iya. Kopinya itu 5 kilo sendiri. Wah.
Sealer ini adalah perekat khusus kulit yang digunakan sebagai pengganti jahitan.
Branding itu tidak boleh mikirin cuma satu.
Makanya banyak sekali perubahan-perubahan yang terjadi.
Kemudian juga akibat berkurangnya lahan tanam tebu.
Oke, berarti ini sudah vis a vis begitu ya, menunjukkan bahwa perang terbuka.
Misalnya nanti ada konser-konser lainnya lagi.
Karena mungkin mereka terlalu mengandalkan bakar uang tadi.
Banyak berdiri gubuk dengan tempat untuk budidaya ikan di sekitarnya.
Jadi kami berusaha berubah pekerjaan dengan berkebun.
Kuah sop. Jadi bumbunya bumbu sop.
Ada yang bilang bahwa kenaikan dari sebulan terakhir.
Hasil panen mencapai 12 ton.
Mereka juga mampu mewujudkan keinginan pelanggan untuk menjahit hingga menjadi baju yang bagus seperti ini.
Ya, pertama KPAI kan memang lembaga pengawas ya.
Mada Yogyakarta ini prihatin dengan minimnya edukasi tentang lengger.
Masyarakat berharap bahwa dengan adanya subsidi barang ini akan menekan atau tidak kemudian menaikkan harga yang sudah ada sekarang, begitu Pak Jayadi?
Pokoknya semua kita cerita di lookbook itu.
Kalau misalnya tumbuh kembang yang lainnya normal.
Tidak boleh lebih, tidak boleh kurang.
Pindah tuh. Gara-gara Gibran.
Tetapi nyatanya sampai saat ini sulit sekali untuk turun.
Karena kan yang kita lihat kan.
Kacang Shanghai Tulungagung juga dikenal karena harganya terjangkau.
Kemudian langsung di hari Seninnya diresmikan oleh Pak Presiden.
Nah, ini kesan pertama yang dilihat kan.
Jokowi mengatakan salah satu cara untuk mengurangi polusi adalah dengan mengurangi beban Jakarta.
Beragam layanan pendampingan dan shelter.
Akibat adanya perubahan tekanan udara.
Mencoba meyakinkan majelis bahwa dia tidak terlibat apa apa.
Rutin bahwa sebagian ada yang memperketat dalam 12 jam sekali.
Namun menjalani bisnis tidak selalu semulus itu.
Hingga kini, kualitas udara ibu kota memang masih dikategorikan sangat tidak baik.
Tapi memang secara umum yang terjadi adalah ada kelengahan dari masyarakat.
Meski dipecut, penari berkostum topeng besinya tampak biasa saja loh.
Yang merasa memiliki tingkat kedekatan lebih tinggi dengan Pak Prabowo sudah 3 kali mendukung di Pilpres.
Dengan size lumayan tinggi, bisa main di point guard, punya visi yang bagus gitu.
Pengangkut sayur, truk-truk besar atau seperti apa?
Intinya mereka ada help center untuk kita bisa komunikasikan.
Jadi kita tertarik untuk mencoba membeli dan untuk breeding.
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan aja ngelakuin kok lewat regulasi yang bernama Permendikbud nomor 82 tahun 2000.
Atau sebenarnya Anda melihat hal ini sebenarnya bisa kok dikelola tanpa 400 orang itu?
Baik, Pak Ali, saya mau ke Pak Toto Amin.
Kalau misalnya di sini saya sebisa mungkin bilang ke anak-anak akrapin customernya.
Bukan hanya terjadi di ITB saja.
Itu jauh lebih efektif dibandingkan isu-isu.
Jadi kalau ke sini Anda bisa pilih itu.
Ya, udah segala macam ada. Kayaknya saya butuh bantuan teman saya, Juandri. Dia tuh profesional.
Sehubungan dengan permintaan Mahkamah Konstitusi.
Oke, Pak, ini kalau di sana sendiri saat ini apakah ada warga negara Indonesia yang sedang menjalani perawatan akibat terkonfirmasi positif COVID-19?
Ini terkait dengan ketepatan kemudian pemberian subsidi.
Nah, semuanya itu akan berpengaruh pada sistem pernafasan kita.
The Fed tuh biasanya kalah tuh kalau dibanding bond trader.
Ya, ada puluhan pertanyaan yang sifatnya detail kita tanyakan kepada masyarakat.
Oh, tapi emang itu emang kesepakatan anak anak aja ya?
Nah, kalau sayur semanggi itu keset.
Pengen ini kan ditawarin juga sama UPH College kan.
Yang termasuk kategori lahan kering tada hujan.
Iis dan suaminya sempat terjebak di antara reruntuhan bangunan rumah mereka.
Gambar juga menunjukkan antrean panjang warga Ukraina di sekitar supermarket.
Nah, kita harus tahu ini kecenderungan sekarang ini fashion itu seperti apa.
Minimal dipanggil seleksi lah gitu loh, ya nggak? Iya.
Apakah itu terdistribusi secara betul-betul baik atau tidak?
Beda lagi dengan kurma sukari.
Apa yang kemudian faktor yang melatar belakangi hal ini bisa terjadi, Mbak Cassandra?
Ini pelakunya kan sudah akhirnya di.

Pendekatan medis itu memberi pengantar di mana ketika orang dirawat secara medis bisa tenang, bisa pulih kesadarannya.
Jawa Barat berada di peringkat ke-12 dengan prevalensi obesitas 3,5.
Yang memiliki akhlak, yang jujur, yang berintegritas.
Akan langsung dikenakan sanksi.
Dilaporkan telah membela penggunaan krill Antartika.
Karena sudah tidak menyimpan apa-apa ini.
Wah, walaupun masih ada sedikit noda-noda kerak membandel, ya perlu ada penyikatan ulang, tapi lumayan lah.
Cuma sekarang lebih ke BP doang sih.
Di mana kita berkolaborasi dengan.
Begitu juga dengan Master Feng Shui, Hong Xiang Yu.
Seperti yang dijelaskan oleh Miss Stevenson berikut ini.
Nah, tapi di sana kami mulai mengalami kesulitan untuk manage.
Dan menemukan mereka yang membutuhkan ginjal itu?
Di tengah ramainya kaos partai berkonsep murah meriah, Hadi memilih segmen kaos premium.
Sehingga nanti akan memudahkan proses pemberian kepada pihak pengolahan untuk langkah lebih lanjutnya.
Apa saja yang sudah dipersiapkan baik itu dari segi saksi dan juga bukti-bukti begitu?
Sekarang itu mereka juga.
Tentang penyempurnaan tata kelola penerimaan mahasiswa baru jalur mandiri di perguruan tinggi negeri.
Jadi dengan adanya suhu yang terik ini dimungkinkan bahwa kita harus menghindari aktivitas siang hari di luar ruangan.
Kamis siang, Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan menilai Indonesia bisa menjadi basis produksi telepon seluler pintar.
Ataupun juga sebelum ada cuaca ekstrim.
Olahraga harus cukup dan pertimbangannya ya harus di ruang terbuka seperti ini juga.
Menemukan bahwa di Australia.
Orang Indonesia pada dasarnya senang belanja gitu ya.
Iya, ini bisa dibudidayakan untuk memperbanyak juga.
Termasuk juga yang menyuarakan narasi narasi kritis di kubu tiga.
Bangunan Pondok Tetirah didesain memiliki belasan empang untuk memelihara ikan seperti lele dan gurami.
Kalau sistem bioflok bisa kita tekan menjadi 1:1.
Serta bisa mendapatkan keuntungan dari budidaya ikan di sungai.
Indonesia jangan lupa kita produsen terbesar di dunia untuk minyak goreng.
Namanya lobster rempah Singapura dan seafood tumpah bancakan.
RPJMN sudah menekankan pentingnya pengasuhan positif.
Itu di situ juga bisa, atau menghubungi saya secara langsung.
Tapi tidak hanya Instagram PPLN.
Remaja putri 23 tahun ini geram ketika kampungnya diserang segerombolan pemuda.
Gender dalam sebagian besar proses perekrutan.
Untuk budidaya tanaman hortikultura seperti tanaman sayuran itu masih sedikit.
Ini dipindah pilih, ini istilahnya DPTB.
Orang ini kan ini nggak memadain parkiran di sini.
Terkait dengan Vietnam ataupun Thailand begitu.
Industri penangkapan ikan krill Antartika yang bernilai jutaan dolar diatur oleh konvensi internasional.
Diberikan kepada subsidi dalam bentuk harga barang.
Apalagi jika tidak memiliki asisten rumah tangga.
Hingga saat ini belum ada MCK yang berada di tempat mereka atau tempat pengungsian mereka.
Tapi di sini saya yang punya hak bertanya itu, Abang.
Nah, kalau mereka jawab, oh problemnya ini tadi, oke.
Untuk mengeksersais kekuatannya sehingga kemudian ada proses dialektika yang memadai antara pemerintah dengan oposisi.
Kalau mau ada nasi juga boleh.
Baik, Pak Indra, terkait dengan kehadiran tim bayangan ini.
Penghargaan yang diraih ialah Best Contributed Media Group dan Best Contributed Editor in Chief.
Kompetisi basket di Indonesia itu udah seru.
Jadi petani dermawan bisa lahir, mereka dapat keuntungan dari hasil budidaya.
Memang ini adalah ciri-ciri atau karakteristik daripada kelompok Jamaah Ansor Daulah.
Hingga Rp50.000 tergantung ukuran dan tingkat kesulitan pesanan.
Perpustakaan ini juga bisa menjadi alternatif.
Sampai dia mendapatkan sebuah titik kesunyian diri.
Recommendation juga di dalam analis-analis di sana.
Mengangkat enceng gondok setiap hari kecuali hari libur dan hari Minggu.
Sehingga Anda diminta untuk tetap mengencangkan sabuk pengaman.
Ian adalah generasi keempat yang mengelola pabrik pembuatan pati aren di desa ini.
Tanggapan terhadap peninjauan undang-undang privasi selama 2 tahun telah mendefinisikan ulang informasi pribadi dan bahkan memungkinkan warga Australia untuk mengajukan tuntutan perdata atas pelanggaran privasi.
Ada pernyataan dari University Reading.
Nah, kalau dia keluar dari sel serangga saja mati, bagaimana dia bisa masuk ke dalam tubuh manusia?
Jalan ke gunung jangan bawa aib.
Meski angkanya stagnan dalam beberapa dekade terakhir, persoalan sampah rumah tangga disebut belum ditangani secara serius.
Itu angka kejadian kesakitan karena penyakit-penyakit tersebut bisa turun.
Tidak merasakan loneliness feeling atau kehilangan sense of connectedness.
Saya melihat Imam sebagai pemuda yang selalu tersenyum.
Kenapa harus dibikin zigzag seperti ini, ada rongga-rongga?
Ya, dapat dipertanggungjawabkan proses tersebut ya.
Karena menang dan kalah ini dilihat dengan cara yang sangat berbeda.
Maka hal tersebut sebaiknya memang ditentukan.
Ya, ini apa, Women's Day, ini perempuan semua karena yang ada di sini.
Punya klub itu kan. Klub. Jadi kayak ada satu orang yang nggak setuju gitu. Jadi ya cekcok, akhirnya papa ya udah keluar juga. Aku keluar, papa juga keluar gitu.
Ini bisa didengar karena sekali lagi masih banyak mantan napi terorisme.
Ya silakan Anda boleh pakai, tetapi jangan dihabiskan semua saldonya.
Bulan, biayanya lebih besar.
Oh ya, untuk memasuki hutan bambu, Anda akan dikenakan tiket tambahan sebesar Rp30.000.
Kita membuat demplot ya, seperti yang ada di kantor balai ini.
Atau yang namanya badan akan membakar lemak itu akan optimal sekali.
Saya kan lengger nih, lengger lanang, pengen kayak memajukan seni gitu.
Orang yang pengen ngeplay aja kayaknya. Iya, Iya kan?
Rasanya pokoknya otentik banget dan pastinya enak.
Yang kedua adalah variabel ada perbedaan secara basis geopolitik.

Cover letters. Sometimes it's very tempting to just submit a generic.
Reza Siregar, Fikri Adin, Jakarta.
Dan membangun manusia sangat berbeda dengan membangun aplikasi.
Apakah dengan adanya pengetatan masuknya barang impor ini membuat peritel mengeluh karena produk-produk mereka tertahan di luar negeri, Pak?
Sebagian kucing yang coba untuk diselamatkan tak mampu bertahan.
Perubahan Undang-Undang Otsus Papua juga menunjukkan sentralisasi kekuasaan.
Dengan adanya perkembangan interaksi antar pemain di dalam dunia virtual.
Ya berarti kalau misalnya ditanya nekunin bener bener basketnya ya pas SMP kali ya?
Wah, nah ini dia makanan-makanan yang terbuat dari sagu, lasagna, cireng.
Nanti tentu setelah dakwaan kalau memang kurang lengkap nanti kan kami ada kesempatan untuk menyampaikan eksepsi.
Dan infeksi kalau tidak diobatin bisa meninggal ya karena sepsis.
Itu ketimpa tembok, Pak, tembok kantor Perhutani.
Mengambil keputusan dan mungkin menyelesaikannya.
Di antaranya untuk keberangkatan yang terbang ditambah.
Yang penting halal gitu ya. Alhamdulillah ya.
Noval, Noval tapi pernah panggil ASG sekali sama aku.
Sehingga memang hal yang positif harus dikedepankan oleh Pak Jokowi dalam konteks ini adalah bagaimana kemudian dia berhasil merajut kembali setelah kemenangan dan pencalonan Mas Gibran yang katakanlah kontroversial.
Supaya nih kalau misalnya kita kirim barang ini ke customer, terus nanti customer
So their eyesight got worse during this.
Jadi terima kasih sekali untuk masukannya, Pak Jayadi.
Ya kalau susah, kalau di sini kan kendaraannya banyak, resikonya juga besar.
Ketika baru mendirikan rumah koran, Jamal yang berprofesi sebagai petani merogoh kocek sendiri untuk membiayai kegiatan operasionalnya.
Seporsi belut selir obong ini dibanderol 27.000 saja. Cukup murah bukan? Warung ini buka mulai jam 11.
Mereka berasal dari 19 negara dan yang paling banyak berkunjung ke kawasan Danau Tondano adalah wisatawan dari Tiongkok.
Alpaka ini suka senyum loh kalau lihat kamera.

Menyiapkan perlengkapan sekolah anak, menyiapkan bekal anak, dan berangkat bersama.
Baik, sebelum saya jelaskan tentang penyebabnya panas terik tadi,
Dan juga sudah mereaktivasi dari NIK mereka.
Nah, siapa nih yang ingat jajanan mainan zaman sekolah dulu?
Ada sebuah cerita dari tanah Jawa.
Datang ke sini. Biasa kalau dibeli dari petaninya berapa nih pohon? Ah.
Iya, Mbak, yang menarik ini ada literatur saya baca.
Lalu bagaimana nasib Twitter di tangan Elon Musk? Kami bahas bersama Firman Kurniawan, pemerhati budaya dan komunikasi digital.
Tapi tidak merenggut banyak korban.
Itu terobsesi dari narasi narasi yang dibuat oleh para teroris ya.
Forum di Mahkamah Konstitusi yang mulia ini.
Saya tidak ingin mengikuti.
Kita sudah terhubung dengan spesialis paru, Dr. Anang Isnin.
Bebas dari perkara pembunuhan berencana.
Pemberdayaan masyarakat menjadi hal yang selalu diupayakan oleh Alan Effendi.

Saya mengucapkan banyak terima kasih ya, khususnya kepada Mas Alan.
Gue agak general aja. Dua tim baru ini harusnya sih bisa sedikit mengejutkan tim-tim besarnya dengan pemain asingnya.
Karena pada tahun 2015 Bank Indonesia sebenarnya telah mengeluarkan surat edaran.
Namun situasi mulai berubah ketika anaknya yakni Kaisar Akihito mengambil alih.
Joni menyebut ada beberapa faktor penyebabnya.
Pada kondisi ini, kulit dapat terbakar dalam hitungan menit sehingga lebih baik dihindari.
Kalau menurut lo? Ya, tapi sebelum itu Chan, ini kita ngomong-ngomong udah setahun nih Chan ya.
Dalam kejadian tersebut, sebuah rumah makan yang ada di kawasan Ruko Dok 2 Jayapura rusak karena gempa.
Sementara kedelai lokal Rp11.478 per kilonya.
Fokuskan ketika pemerintah menggelontorkan hampir 700 triliun.
Yang pertama, yaitu bahwa kalau kita berpuasa tubuh kita tentunya akan memicu pertumbuhan sel punca atau stem cell.
Kini saya ingin jauh melihat apa saja yang ada di tengah mewahnya ibu kota.
Seperti berada di rumah teman sendiri.
Tapi ya kalau kita lihat di sini.
Jadi sebetulnya Mbak, kalau pertanyaannya Mbak Megi itu.
Yaitu 5 juta dikali 6.
Dan masyarakat juga kesabaran bila mana terjadi gangguan-gangguan.
Mulai mereka berangkat, apa yang ada dalam kontrak kerja.
Iya, iya. Tapi kakak tuh SMP di mana sih? SMP berapa di Balikpapan?
Ikannya kalau di sini mereka lebih fresh soalnya kan kita tiap hari ambil yang baru, baru disediakan di tamu.
Bagi masyarakat yang masuk kategori rentan lansia atau memiliki penyakit komorbid.
Tapi ke harga barang, tapi dalam disalurkan secara berkelompok.
Tokoh-tokoh nasional yang hadir.
Jika tidak ada klinik yang mendukungnya, mensupportnya.
Mencoba untuk mempertegas dirinya, positioningnya sebagai bagian dari kekuatan yang memiliki saham politik besar terhadap pemerintahan Prabowo Gibran.
Ada kemudian ada gajah.
Kali ini saya datang ke Desa Tuksongo.
Maka pemilih itu akan migrasi ke
Iya, dia sempet apa timnas junior gitu. Kalau kakaknya papa sempat timnas senior gitu, main aspak gitu. Oh.
Dan apakah juga diberi arahan terkait dengan troubleshooting?
Itu kesukaan makanannya wortel.
Abah Lala berharap pemerintah dapat mendukung musisi lagu Jawa.
Lalu ketika dia nanti pada akhirnya muncul bunga.
Confirm the direct risk of PFAS or PFAS exposure.
Truk yang masih nekat melintas langsung diminta putar arah.
Itu pasti setiap masalah beda-beda.
Itu juga kita sebut long COVID sebetulnya.
Dan terjadi pula peningkatan jumlah penerbangan atau jumlah penumpang yang naik pesawat di bandara ini.
Mungkin 17 Agustus atau 10 November lagi untuk menyampaikan bahwa.
Main, tapi ya kepala sekolahnya kurang dukung gitu loh. Jadi ya cuma sekedar doang lah. Oh.
Dilarang menyiarkan berita, iklan,
Kenapa keterangan keterangan ini adalah dinyatakan tidak mengetahui.
Jadi lumayan seru di proses persiapannya juga.
Di situlah emosi kita memegang peranan.
Yang berikutnya terkoneksi dengan aplikasi.
Misalkan satu kepada Amin, dua kepada Prabowo.
Nah, makanya kenapa dia bilang, ya udah saya akan pakai lemak yang ada di badan untuk menjadi sumber tenaga tersebut gitu.
Kalau kita membeli aset fisik, setidaknya aset fisiknya masih bisa dijual.
Juga minta bantu carikan AED atau Automatic External Defibrillator.
Daisy dan Kristal juga ada.
Namun memang itu menjadi bahasa saya itu menjadi kuncian tersendiri untuk saya ceritakan di sequel berikutnya.
Cepat bisa kembali pulih dan menjalani ibadah puasa lagi secara normal.
Kerupuk kulit mengandung protein hewani yang cukup tinggi.
Karena kan kalau sekarang kan kemarau.
Reptil pokoknya itu makan gitu.
Salam sehat selalu Mas Aditya Rizky, pelajar dari Indonesia di Milan, Italia. Ya, baik, terima kasih. Salam sehat selalu.
Kok bansos disalurkan bukan melalui
Tiga jenis kanker kulit yang dikenal seperti karsinoma sel basal, karsinoma sel squamosa, dan melanoma.
Yang terakhir, ya bukan terakhir dalam arti roadmap-nya.
Sehingga pada waktu tujuannya sudah jelas.
Dan komoditas yang terancam terjegal adalah minyak sawit, sapi, kayu, kopi, serta karet dan turunannya.
Dulu, sekitar tahun 2004 sampai 2006, hampir semua stand di Pasar Wedoro Waru, Sidoarjo, Jawa Timur menjual sandal dan sepatu.
Mungkin mereka akan puas dan bertahan di Twitter.
Sampai dengan 21 Juni 1970, Bung Karno wafat dengan status tahanan kota di Wisma Yaso.
Anak anak yang belajar di sini kebanyakan berusia antara 5 hingga 10 tahun.
Nah, saya anggota dari AYA Victoria, salah satu cabang dari AYA yang ada di Australia, dan AYA juga mempunyai beberapa cabang di Indonesia.
Nah, ini penurunannya nanti kita bahas kenapa terjadi penurunan.
Umkm selama ini sudah mendapatkan bantuan dalam bentuk subsidi bunga kur.
Dikembalikan kepada daerah kita kalau kita bicara soal PPDB.
Berangkat dari fenomena ini, tim CNN Indonesia melihat dan mendatangi langsung proses produksi.
Nah, jadi biar nanti ketika dibikin genteng.
Berlokasi di Kecamatan Borobudur, Tuksongo termasuk desa yang makmur. Bener nggak ya?
Ya karena beasiswa kayaknya deh. Aku kurang tahu juga.
Jadi ini ibarat saya meminjam istilahnya.
Kelep atau nyangkut malah jadinya sia-sia yang udah kita perjuangin dari tadi ya.
Tepat 93 tahun yang lalu pada 28 Oktober 19.
Penasaran, saya pun mencobanya.
Nah, ketika dia berada di dalam tubuh nyamuk Aedes aegypti,
Jadi dia harus ada energi.
Iya. Mungkin salah satu pelajaran yang sering dikatakan orang paling membosankan itu pelajaran sejarah gitu.
Dalam sehari ia bisa memandikan lebih dari 40 ekor sapi.
Cahaya hanya dari lampu-lampu yang memang digantung di sini gitu.
Virus juga begitu, ada virus yang gampang mati, virus influenza, kena matahari, kena deterjen mati.
Menurut dokter hewan sekaligus animal communicator Rajanti,
Keunikan cita rasa nasi goreng Robert yang istimewa ini membuat pembeli kepincut loh.
Nah, bisa jadi tanamannya nggak berhasil gitu.
Terletak di pojok Jalan Gubernur Suryo.
Sementara ini penetapan tersangka yang sudah meninggal dunia seperti itu.
Artinya secara kebijakan moderasi konten akan banyak yang berubah.
Ada nggak tuh Bang kira-kira nanti limpahan itu? Kalau dilihat dari situ belum.
Pada proses pembuatannya, tepung tapioka dicampur terlebih dahulu dengan berbagai bumbu yang sudah dihaluskan.
Tapi kita Kalimantan Timur yang enggak apa ya.
Kendang, cuman yang sebelah itu.
Dalam 24 klaster dengan luas masing-masing 1 km persegi.
Itu investor lokal banyak yang bermain di situ.
Kain ikat dan sibori.
Nah, saat ini kondisinya seperti apa? Ini yang kayak
Dan ternyata ya ke Bogor juga nggak lama sih kita lewat tol, jadi cuman 40 menit ya.
Di kawasan Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Dampaknya lebih parah lagi gitu ya.
Apa ada bedanya sama sekolah swasta atau enggak gitu.
Oleh sebab itu ada upaya-upaya penanganan pemerintah.
Yang sudah hancur-hancuran sudah kalah.
Proses membentuk kepala hewan tak mudah.
Semoga tahun naga kayu ini membawa harapan baru, peluang baru.
Waduh, kampus apaan itu Esa Unggul?
Dan yang pasti teksturnya lebih lembut daripada es krim.
Ditanya dulu mau apa, dia mau ini ya udah terus sunat ya.
Considered as part of this discussion around privacy impact assessment.
Tetapi bagi kami yang terpenting adalah bagaimana kemudian persoalan-persoalan ini di hulunya juga diperbaiki melalui upaya pencegahan.
Dari diri sendiri kita itu bisa kita tuangkan kepada orang lain gitu.
Dan kemudian ada juga orang yang menunjuk ke CNN Indonesia juga.
Kita tidak boleh melihat saat itu soal karena ada di sampingnya Bung Kancil ya, Bung Sultan Syahrir.
Bung JJ yang ada di Jawa Timur.
@pasti.id. Dan sebetulnya
Masakannya cuma satu, yakni opor kuning Betawi.
Kenapa dia akan lebih susah lagi belajar lagu-lagunya atau gimana?
Salah satu yang ramai dikunjungi adalah stand corn dog.
Kemudian perlu dicatat juga bagaimana
Melalui TAP MPRS nomor 33 tahun 67.
Kemudian kami juga di sini ada sistem namanya check-in.
Selain itu, cuka juga dapat memecah protein pada daging hingga membuatnya lebih empuk.
Poin yang ketiga yang juga sangat menarik, tadi teman-teman lihat.
Hasil analisa CCTV semakin memperkuat dugaan aksi penembakan.
Jadi paslon mana sih yang
Oke, Prof Burhan, setelah sekian lama berdiam begitu ya.
Apalagi kemarin waktu menang lawan Singapura.
Hiruk pikuk kunjungan wisatawan ke Bali pastinya akan ditunjang dengan moda transportasi yang serba cepat dan murah.
Kita bicara 17.000 pulau.
Agar Anda bisa tetap konsisten dengan.
Dokter spesialis bedah saraf RSUD Dr. Sutomo Joni Wahyuadi menyebut,
Huruf ini kalau ini adalah diri.
Seminggu sekali kontrol gitu.
Yang lebih transparan, mudah, dan tepat sasaran.
Ada mereka ini modelnya kerja di Paris, di Milan, sama London.
Kayak gitu kan maksudnya si Leonita udah bela PON terus pas sempet timnas juga kan, kenapa.
Warung tenda seadanya. Namun jangan salah, para
PDIP yang tidak konsisten.
Memang, pada prinsipnya, rumah singgah Klo tidak menerima kucing peliharaan seperti yang tertulis di spanduk depan rumah.
Datang untuk latihan, sampai sekarang dipilih untuk mengikuti kejurnas, sampai di PON juga.
Nah, jika dia udah yakin benar.
Bisa melakukan intervensi langsung.
Hal ini sekaligus menjadi bagian dari pelajaran publik.
Karena makanan jenis ini yang dikenal dengan tinggi glycemic index. Ya.
Kalau tadi permasalahan etis yang dipertanyakan kan?
Itu kan bedanya adalah dia menimbulkan masalah nggak gitu.
Mengembangkan sayap ya seolah-olah.
Masyarakat migran Australia juga khawatir menjadi target ketakutan retorik dan serangan kebencian.
Mungkin satu, masyarakat mungkin tidak perlu harus memaksakan diri untuk naik LRT ini dulu karena memang kapasitasnya masih terbatas.
Dan bagaimana dampaknya bagi penumpang yang ada di sana?
Kalau kemudian di kampus-kampus lain juga ada praktek-praktek semacam ini.
Jawabannya pasti yang standar adalah.
Termasuk di dalamnya tips-tips tentang bagaimana bertahan hidup.
Di antara pemain yang ada, lihat aja bagaimana fighting spiritnya Asnawi Mangkualam jatuh bangun masih bisa lari.
Nah, biasanya para pelanggan yang menjahit baju di penjahit sepeda Lenteng Agung ini.
Yang akan dilakukan paslon.
Di sini Anda juga bisa memberi makan beragam jenis satwa mulai dari reptil, burung hantu, domba hingga rusa.
Kue tradisional bulat dari ketan bertabur wijen memang menjadi kuliner khas Mojokerto.
Beberapa waktu lalu, seorang nasabah Bank BCA bernama Hebi Agus Kurnia
Poin yang kedua adalah.
Data Badan Nasional Penanggulangan Bencana per 23 November.
Tersendiri yakni menyajikan pesona alam.
Panitia pemungutan suara di seluruh Indonesia.
Maka mestinya dia dalam pengawasan khusus.
Bagaimana sih sebetulnya bisa seseorang mengetahui bahwa
Karena bisa saya bayangkan terjadi penumpukan pula.
Solusi, tetapi ternyata solusinya juga tetap aja nggak ada.
Atau mereka juga dapat menghubungi saya.
Sehingga kalau itu lebih kepada faktor sarana.
Jadi bagi kami tidak masalah gitu untuk melaksanakan vaksinasi.
Kebanyakan dibuatnya dengan metode decoupage.
Saya sering mendapat ya undangan.
Terus kita jaga daya belinya. Demikian Mas Bram.
Bukan berarti pemerintah atau saya pribadi melarang orang untuk dari kampung halaman.
Karena ini seperti kita berdebat antara ayam dan telur yang mana duluan gitu ya.
Dokter menderita sakit ginjal.
Dari sisi atau sudut ayah.
Nggak sembarangan masker begitu ya.
Sedangkan tempat tidur kayu dijual mulai dari 2 juta rupiah per unit.
Penderita penyakit asma dia bisa jadi atlet renang.
Terakhir ke gymnya kapan?
Terkait dengan dirinya, dan oleh karena itu ya kita mengucapkan terima kasih terhadap hal itu.
Yang dikasih tahu sama guru.
Beras Bulog ini adalah satu-satunya untuk penstabilisasi harga.
Baik mereka yang mengambil posisi sebagai oposisi maupun mereka yang menjalankan kekuasaan pemerintahan.
Karena kan tempat lain baksonya tuh nggak biasa pakai nasi.
Satria Muda tidak banyak berubah komposisi timnya, hanya menambah Anthony Erga aja.
Sebagai informasi, selain Unpad dan UI,
Sama teman-teman di sekitar sini aja gitu ya.
Tidak ada bangunan ataupun fasilitas yang terlihat rusak ataupun terlihat runtuh begitu ataupun rubuh.
Tur berjalan kaki ini dilaksanakan.
Saya sempat baca satu kutipan, dia kira-kira bilang kayak gini, cuman.
Jangan sampai blunder Pak Yusuf dari Kompolnas.
Walaupun ada juga politik dinasti yang tumbang. Ya.
Dalam kondisi terbang, mereka terhempas ke udara, ke atas dan mengakibatkan kerusakan.
Setelah itu ya kemudian melakukan proses negosiasi dan kompromi kepentingan dalam konteks kekuasaan ke depan.
Namun, di dalam negeri sendiri, ia menjadi anak tiri.
Atau bahkan ratusan ton sayuran yang mampu dihasilkan di desa ini.
Katanya lu dicemplungin ya berarti nih awal awal basket nih sama bokap ya berarti dari kecil.
Lengger itu kalau dibilang lengger itu apa? Oh, lengger Tania gini-gini ya.
Di sini memang ada salah satunya itu ikan kembung.
Biasanya momen ini diperingati dengan saling memberi hadiah berupa bunga dan coklat.
Pengen nekunin di situ sih.
Dan emang tehnya juga kita impor dari India.
Ada pula yang mengaitkan dengan mitos mengenai kedutan di area mata kanan dan kiri.
Mayoritas masih orang Indonesia.
Bipolar pen ini adalah alat yang bisa menggunakan energi listrik sebagai pemotong sekaligus memberhentikan perdarahan.
Apakah kemudian akan ada keluar pernyataan?
Pneumonia ini dari data konsisten baik WHO maupun Indonesia.
Selain itu banyak juga kasus ya.
Jadi ada semacam kehampaan atau kekosongan di rumah.
Ini udah over gitu.
Kita ada tiga desainer support pemerintah ya.
Kita ajak untuk bersama-sama kepada Allah Subhanahu wa taala.
Kalau di IKN itu diangkat dan diberhentikan oleh presiden, tetapi setelah mendengarkan pendapat DPR.
Kenapa tidak disampaikan sebagai kepala negara, kepala pemerintahan?
Meski bukan berlatar belakang sebagai perancang busana.
Cuman kalau kita sendiri belum pengalamin sebelumnya, memang bikin sulit dan pusing.
Yang melakukan pemantauan langsung atau dari CCTV dari berbagai titik selama 24 jam.
Jayadi, artinya masalah atau perspektif beban negara, utang negara itu tidak menjadi persoalan untuk mereka yang kemudian menolak.
Dan juga kami juga ikut terlibat dalam vaksinasi gotong royong ya.
Terus apa namanya, kayak kelapa ya diongseng-ongseng sendiri, apa sendiri gitu.
Kalaupun mau di keinginan dari pihak keluarga sementara ini akan dilanjutkan, tentu prosesnya kan akan mengarah ke purnawirawan. Ya.
Pandemi menghadirkan tantangan baru bagi UMKM.
Di masa yang akan datang.
Bim Bim kecil memelihara sekitar 3 ekor kucing.
Yang paling penting adalah kalau misalnya Anda keluar rumah.
Berarti kebijakan gonta-ganti kebijakan ini.
Untuk mensubstitusi pupuk kimia.
Dengan pemilihan Kapten Ali Bagir juga.
Jangan hanya sepihak dari polisi saja.
Anak berkumpul di rumah ya, kemudian orang tua berinteraksi dengan anak.
Sebelum dikemas, opak ladu akan didinginkan selama beberapa jam.
Terpenting sebenarnya seperti tadi diinformasikan adalah yang bermasalah sanitasi dan higieninya.
So housing makes up about two-thirds of household wealth in Australia.
Asik banget gitu kalau gue ngeliat di foto-foto kayaknya. Udah.
Oke, baik, menarik menarik, Pak Firman.
Berjarak sekitar 2 km dari Pasar Triwindu.
Dan merupakan gempa yang diakibatkan oleh patahan geser. Patahan geser dengan magnitudo 5.
Tapi Anda jangan ke mana-mana karena kita akan jeda terlebih dahulu.
Kalau bicara tentang tips, erat kaitannya dengan pesan moral dari novel itu sendiri.
Ada irisan dagingnya nih, gede-gede banget.
Yang nggak mau Gibran, dia bakal limpah ke Anies.
Dan saat ini kita dihadapkan dengan hasil hitung cepat.
Cuman ya memang sudah sebagai tugas dan tanggung jawab saya untuk bekerja di lapangan, jadi saya tetap melaksanakan tugas dengan harus profesional.

Hampir setiap pagi, kedai roti ibu saya yang berlokasi di Taman Sari, Kota Bandung ini selalu ramai.
yang dulu mungkin diperoleh dari Merapi, area Merapi, kemudian dipelihara di rumah, kemudian dikembangbiakan.
Kalaupun toh mau rujuk, tentu butuh waktu yang cukup lama untuk menyatukan kepentingan kedua.
Latihan beban bisa menggunakan alat bantu, dumbbell, barbell, atau menggunakan tubuh sendiri.
Itu di bawah kaki tangan AIPAC, yaitu Kementerian Pertahanan dan Kementerian Luar Negeri.
Walaupun itu acara Indonesia.
Kiranya melalui proses politik yang selama ini dijaga secara terbuka.
Band ini berdiri sampai hari ini baru pertama kali ini konser di Indonesia di Jakarta.
Manusianya yang mengelola ya.
Itu apa sih, Pak? Bisa dibilang apa ya? Opener ya?
Hingga Kamis sore, puluhan aparat kepolisian masih melakukan evakuasi dan pencarian korban di sekitar lokasi kejadian.
Gimana Mas, puasanya lancar sejauh ini pekan kedua Ramadan?
Kalau masyarakat kami ini sebenarnya sudah berteman sama banjir.
Memahami langkah-langkah selanjutnya sangatlah penting.
Dialog Editorial View kembali kami lanjutkan.
Pernah juga, cuman terlalu sempit kalau menurut saya.
Ternyata besok paginya udah diberesin sama alam.
Tapi memang banyak yang tidak menyarankan, ada yang katanya warnanya justru jadi lebih pudar.
Dan lagi bumbunya tuh dimasak.
Dan bahwa industri itu rajin bertindak, bertanggung jawab atas isu-isu yang muncul yang didukung oleh bukti-bukti ilmiah yang kuat.
I mean, kebanyakan setidaknya dalam kosakata di komunitas Kristen setidaknya ya.
Dua naturalisasi, ada si Dem dan Kane.
Kemungkinan kan kepastian hukumnya bisa dilakukan SP3.
Selain itu, pemilihan bahan pakaian menjadi faktor penting yang harus dipenuhi oleh penyedia seragam.
Nah, apabila kita menemukan lesi atau kelainan kulit yang mencurigakan seperti itu,
Pertama adanya fesesnya, kotorannya. Feses, oh, kotorannya.
Dalam memperjuangkan komitmen reformasi.
Yang artinya bahwa yang mengotak-atik algoritmanya bukan lagi para pengelola Twitter.
Kemudian jangan cemas, ini salah satu hal yang penting.
Bila kita merubah buah tersebut menjadi jus, jadi ada pemrosesan di situ, ada zat gizi yang berkurang, yaitu vitamin C.
Karena Kamis itu adalah angin dan petir.
Menteri Basuki, kemudian juga ada Sri Mulyani.
Food products. For example, some of the

Sangat dianjurkan untuk mengembalikan kadar gula yang turun pada tubuh selama berpuasa.
Pak, ini kalau kita bicara mengenai gabah kering giling atau GKP.
Di gitu teman-teman aku juga ada beberapa orang yang udah pernah ikutan.
Di sini itu setelah ada pemakaian.
Adalah semakin dalam orang itu.
Tapi seperti saya katakan selalu, ingatlah bahwa ini adalah normal yang new normal, bukan normal yang seperti dulu.
Kalau dalam hal sahur sebenarnya kalau saya justru malah ada sedikit kebalikan memberikan masukan, yaitu adalah bahwa kalau bisa justru kalau kita mau memanfaatkan badan menggunakan lemak sebagai sumber tenaga.
Dan cenderung memaksakan kehendaknya dan cenderung ingin mendapatkan perhatian.
Berawal dari hobi, kini menari lengger telah menjadi mata pencaharian Agus.
Peserta bisa memilih dua skema.
Menumbuk beras ketan sebetulnya tidak begitu lama, hanya 30 menit saja. Namun butuh 5 sampai 6.
Dan ketenangan itu membias kepada mereka.
Di antara megahnya gedung pencakar langit dahulu.
Dan Selasanya mulai dilakukan komersial secara belum secara penuh kepada penumpang secara umum.
Karena apa? Karena gini, petani sendiri itu nggak bisa berkutik, Pak.
Melainkan sesar yang belum teridentifikasi.
Anda berani nggak menitipkan anak-anak?
Agar bisa membawa Indonesia mengangkat trofi juara.
Tapi berbeda Amerika ketika membantu Zionis.
Lantas pertanyaannya, aman nggak sih berolahraga di tengah kondisi polusi seperti ini?
Parasit dalam tubuh kecoa itu bisa masuk ke dalam otot kaki.
Sampai juga dengan pendekatan di lingkungan sosial.
Tapi oke lah, itu bagian suatu pembelaan.
Sebenarnya setlist. Lebih ke latihan dengan band juga sih.
Kalau di hari biasa Senin sama Jumat itu paling banyak 20-30 ekor.
Dan juga pakan monyet berupa buah-buahan yang mencapai hampir 10 kg setiap harinya.
Mereka datang ke Jakarta, tetapi ini penting juga karena kita tahu bahwa Jakarta juga cukup padat penduduknya.
Nah, lu ada sambutan seperti biasanya nih?
Karena belajar apa pun jadi sebenarnya.
Dan catatan dari PT KCI sendiri menunjukkan bahwa pada hari terakhir cuti Lebaran pada tanggal 25 April kemarin tercatat sekitar 650 ribu pengguna KRL Commuter Line.
Cerita ini menjadi sangat-sangat informatif dan bisa menjadi.
Tidak ada yang hanya berdiri menunggu bola.
Ya bukan berarti aku gimana ya, tapi ya emang realitanya gitu.
Lah ini ada lengger cowok.
Dan tidak pernah berkhianat apa pun kepada bangsa dan negaranya. Saya kira begitu.
Untuk seluruh rakyat Indonesia, termasuk yang tidak memilih saya.
Satu, jangan panik. Tapi gimana ya? Kalau ada bayangkan tadi dari
Masyarakat kita seperti apa?
Aduh, gimana nggak kekenyangan nih abis makan di sini ya.
Sementara itu, kesenjangan ketimpangan pendapatan telah berkurang di tengah tingkat pengangguran yang rendah secara historis.
Di mana semua berhubungan dengan digitalisasi.
Mereka memastikan protokol kesehatan diterapkan secara ketat.
Terutama pagi hari saat bangun tidur.
Jadi tahapan ini kita masih dalam tahap DPT B.
Sampai ketemu di episode selanjutnya.
Awal, aduh, itu murah banget ya.
Dan seharusnya once mereka melakukan itu,
Dan harus dilakukan kateter atau pemasangan ring jantung.
Berdasarkan panel harga Badan Pangan per 22 November lalu, terpantau berada di angka Rp16.890 per kilogram.
Bagaimana ini? Kan harusnya minimal 1 tahun di peraturan menteri tentang PPDB.
Di antara perkembangan digital dan juga platform media sosial yang sangat banyak sekali sekarang ini.
Kalau apa itu kontestan itu, ya kan, tidak tajam dan tidak keras.
Memang kan harusnya itu udah jadi salah satu faktor ya.
Belahan benua dan waktu.
Kalau dari Rimba Raya kita melihat baseline itu sekitar
Jadi aku coba bikin yang kayak sekarang ini.
Kisaran antara 2 jam atau 2 jam setengah. 2 jam setengah. Iya.
Yang kemudian juga jarang bersentuhan langsung dengan masyarakat.
Koperasi dan usaha mikro.
Perlu meningkatkan kesadaran kita melakukan sosialisasi.
Kita itu kadang-kadang gini Mas, kita juga dari klinik, kita kan rescuer juga.
Itu bisa dikatakan sebagai
Sebenarnya kondisi paru-paru para perokok ini apakah betul bisa didetoks pada saat Ramadan?
Kita kembali ke roadmap kita.
Pemeriksaan medis di RSPAD Gatot Subroto dilakukan saat ia menjadi prajurit TNI AD.
Mendulang cuan dari kreativitas di rumah juga dilakukan Endah Margi Utami.
Dalam persidangan perselisihan hasil pemilihan umum.
Baik, terima kasih Pak Haryanto. Mudah-mudahan kita masih bisa mendapatkan cuan ya di tengah derasnya produk-produk ilegal tadi.
Karena yang jelas karena mereka.
Langsung aja klik katadata.co.id atau bisa menonton video pilihan melalui YouTube channel Katadata Indonesia.
Sebelum diaplikasikan pada tanah, kotoran hewan terlebih dahulu harus difermentasi bersama rumput.
Seperti di sebelah saya sedang melintas salah satu truk tangki yang memang kebetulan tadi saya sempat menanyakan ini memberikan ataupun mengantarkan air bersih yang sangat sulit sekali ditemukan oleh warga yang tinggal di sini.
Kemudian dengan situasi hari ini Indonesia sedang banyak kedatangan tamu dari luar negeri karena kita memegang presidensi G20.
Oke, dan juga pastikan tadi Anda tetap punya post playing yang bisa dikorbankan tadi ya.
Cuman orang yang tahu apa arti kematian, dialah yang siap menghadapi kehidupan gitu ya. Jadi
Di hari kemarin saja sepanjang 6 April di pukul 00 sampai dengan pukul 20.
Debat kadang-kadang panas.
Dan kami lanjutkan dialog sore ini terkait Golkar minta jatah 5 kursi menteri di Kabinet Prabowo Gibran.
Dan banjirnya itu tidak begitu ekstrim.
Nggak pernah dapat guru Pak Novan.
Agar tidak hanya terkenal di Indonesia, tapi juga dikenal di mancanegara.
Dia mendukung gitu, mendukung basket.
Ribuan orang masuk dari penjuru Bandung Raya ya.
Dan saatnya kita simak bagaimana cerita umat muslim menjalankan ibadah puasa di berbagai negara.
Misalkan Provinsi Riau, kemudian Sumatera Selatan, Kalimantan Barat.
Seperti yang terjadi di Astana Anyar ini.
Jadi sebetulnya itu mengganggu ciptaan baik yang Tuhan ciptakan gitu.
Memang teksturnya lebih kenyal dan seperti tteokbokki juga lebih enak dan serta rasa lebih gurih.
Marketnya itu tetap human kan.
Presiden Joko Widodo memberi instruksi agar segera mengevakuasi warga.
Presiden Joko Widodo pernah mengunjungi wilayah ini pada September tahun lalu.
Oke, yang pasti aturannya sudah ada.
Alat ini akan menyalin data pada pita magnetik kartu ATM.
Bagi warga desa yang kebanyakan bekerja sebagai petani palawija.
Baru bisa gampang collab dengan sama-sama.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Kita selalu bilang kayak kick out politik out of football.
Di mana keluarga bisa dilibatkan.
Memang hukum kita itu kan ya bukan hanya semata mata soal apa yang tertulis.
Dalam mengelola lahannya itu sudah sangat bijak sebenarnya.
Selain karena belum terbiasa, tanah yang lengket membuat langkah semakin sulit.
Ditanya dia, "Eh, kamu lagi di mana ini?"
Kamu tim makan masakan Padang dibungkus atau makan di tempat nih?
Dan kita juga mendapatkan sambutan untuk bekerja sama dengan.
Ada beberapa faktor yang dapat menyebabkan anak mengalami obesitas.
Yang sejauh ini belum cukup termaksimalkan.
Tak hanya memanjakan mata, namun juga kisah yang menyelimutinya.
Untuk menghindari diabetes, makanan yang harus diawasi adalah yang mengandung lemak dan gula.
Dua menteri ekonomi dan dua menteri elektoral.
Yang sudah tersebar di beberapa wilayah Jabodetabek.
Yang akan dihelat pada malam hari.
Saya melihat tuh pada waktu itu.
Soal ini, petugas memberikan solusi lain agar calon penumpang tetap bisa melanjutkan perjalanannya menggunakan bus.
Saatnya menurut hemat saya kita memanfaatkan energi ini untuk rekonsiliasi.
Blitar Surabaya 4 jam kok gak bisa balik-balik.
Jadi kemungkinan masuk dalam kategori ini sementara ya.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta kerap menggelar razia penindakan.
Barangkali nanti juga bisa didengar di paroki atau romo-romo yang mengurusi ini.
Sehingga meskipun tidak memiliki dampak secara langsung, namun tentu saja global warming atau pemanasan.
Banyaknya kucing jalanan yang tak bernasib baik menggerakkan hati Bim Bim untuk turut mendedikasikan diri menjadi rescuer kucing terlantar di tahun 2000.
Harapannya, warga tidak lagi tinggal di rumah bedeng meski sudah merasa kerasa.
Kaisar Akihito mengakhiri era Kekaisaran Heisei yang digantikan oleh anaknya Putra Mahkota Naruhito.
Kemudian dimasak selama beberapa menit hingga matang.
Yang belum mendapatkan vaksin dosis satu.
Tapi pada kondisi-kondisi tertentu.
Bang, nanti kalau juara saya mau kasih bonus silahkan.
Ya mungkin ya Bu, ya mungkin seperti itu.
Punya pengalaman menjadi kepala daerah.
Tidak hanya sekedar terburu-buru memutuskan untuk menghapuskan tenaga honorer.
Jadi model-model Indonesia juga udah go internasional banyak.
Bagi mereka yang unsurnya logam.
Yang kedua saya kira apa namanya, tampaknya persoalan distribusi itu memang menjadi soal ya.
Itu buat oleh-oleh gitu.
Yang diciptakan sekitar 4 bulan yang lalu.
Bilang, punya siapa kok Pak Bagong itu berani membuang uang di situ.
Kita, saya dan Anthony, dan juga tim tunggal putra.
Anda bisa bayangkan dari ketinggian 11,2 km turun di ketinggian 9,4 km.
Ya, lari-lari untuk panitianya. Ya, saya mengerti pada waktu itu.
Cuman yang lo sendiri yang tahu gitu loh kan.
Pikir juga otomatis kita sendiri ada perubahan lah.
Guna memperhatikan kenyamanan, kesehatan, serta keselamatan konsumen terhadap suatu produk pangan tersebut.
Tapi ketika berpasangan Dengan Prabowo. Dengan Prabowo.
Sistem pengembangan teknologi komunikasi dan informasi swadaya dari masyarakat ini pun berpeluang menyelamatkan ribuan jiwa di kawasan Gunung Semeru.
Boleh ke Jakarta untuk mengunjungi beberapa hari, tapi untuk menjadi penduduk tetap dipertimbangkan kembali.
Bahkan bisa dihitung dengan jari.
Yang membuat tim ini sempat di posisi sangat sulit tapi akhirnya bisa lepas.
Mudah gak sih untuk kain tradisional Indonesia gitu bisa diterima di mata?
Jenazah Bob Tutupoli disemayamkan di rumah duka San Diego Suits.
Yang berlaku hanya resolusi 181 29 November 19.
Dan tentu terakhirnya kita harus belajar.
Berarti tim Anda juga sudah mengumpulkan saksi.
Banyaknya fitur-fitur di media sosial dijadikan Merdi dan Rama sebagai wadah.
Hingga siang hari untuk memenuhi order belanja pengguna aplikasi.
Dari 30 spesies di rumahnya di Kecamatan Gandus, Palembang.
Berarti bisa dibilang lu masuk IBL lebih cepet ya berarti ya?
Jadi kami lagi ingin merekrut anggota-anggota untuk panitia kami.
Karena ini ada bagian dari kehidupan kita yang kita nggak bisa tolak.
Oh, beda. Kalau untuk latihan sama buat race, buat saya sendiri itu beda gitu.
Nah, gado-gado yang satu ini legendaris.
Jadi misalnya saya tinggal di Kabupaten Bogor itu ya baru akhir-akhir ini fasilitas vaksin itu pilihannya banyak.
Bagaimana kemudian gerakan ini, gerakan cerdas anak petani.
Nah, mereka menyiapkan kembang telon seperti ini. Ada dua jenis kembang.
Kerusakan reputasi yang besar.
Di mana pemesan bisa menunggu hasil pesanannya.
Sarana prasarananya tidak hanya dikonsep untuk transportasi, namun juga tempat wisata kongko-kongko.
Kayak dapur ya, area dapur yang penuh sampah.
Menurut Hardi, kenaikan harga telur ini membawa keuntungan bagi peternak.
Ibu Mega termasuk figur yang sangat irit bicara.
Jadi bahayanya kalau memang dia kering, bisa bayangkan.
Penelitiannya yang menemukan juga, biarpun penelitiannya belum banyak banget ya, ada juga di faktor ini masalah dari dia kurang mampu nih organizing.
Ada momentum reformasi Polri yang sebenarnya.
Adalah instrumen penting dan strategis.
Gimana dari sisi pemerintah.
Ini mulai dari gangguan listrik hingga rangkaian kereta.
Yang diprediksi masih banyak terdapat youtube.
Ini anak muda kalah banyak isap rokok sama dia nih.
Dan itu anggaran itu saya pergunakan untuk kampanye, alat peraga kampanye saya.
Yang membuatnya mampu bertahan ratusan juta tahun untuk menjaga peradaban.
Madrasah Tsanawiyah dan juga 1,05% pada jenjang SMA.
Itu dibagi dari kondisi ya.
Sebenarnya nggak ada persiapan yang khusus banget, itu nggak ada.
Kita Indonesia tuh lumayan lagi jalan sendiri-sendiri nih gitu.
Ingat Pak Menteri, ada konvensi hak anak loh.
Demi meloloskan Kalteng Putra ketika itu.
Dan juga melibatkan tokoh tokoh masyarakat tadi yang sampaikan Bang Yos.
Jadi ini menandakan bahwa cabainya itu pakai cabai fresh ya.
Atau menanyakan atau mungkin juga curhat gitu.
Saya percaya Pak Prabowo punya jiwa kenegarawanan itu dan mau mengambil inisiatif untuk membangun komunikasi.
Karena dari mitra itulah kita bisa membantu banyak banget kucing.
Sehingga akhirnya berhasil membentuk tim yang mampu memaksimalkan potensi mereka.
Tetapi one gate policy-nya yang dihentikan per 15 Januari.
Tapi mau didengarkan, tempat curhat gitu kan ya, tempat berkeluh, tempat dia merasa diterima apa adanya.
Dan juga secara bagaimana sikap politik Jokowi, manuver manuvernya.
Mendekati Idul Fitri kedua yang berlangsung di tengah pandemi COVID ini,
Nah, permasalahannya apabila kondisi yang baik-baik aja ini.
Lalu bagaimana para pelaku usaha ini untuk bisa dapat tetap cuan?
Kak Amran banyak diceritain juga sama kakak sepupu sepupuku gitu.
Kita kebetulan memang tidak mengambil dari mengambil apa, mengambil duit dari sini, jadi ya kita ada kesibukan lain lah ya, makanya itu ya.
Nah, saya sepakat kalau kemudian nanti ini kejaksaan melakukan penahanan terhadap Firly Bahuri.
Semakin early dan semakin kita rutin bicarain.
Dengan operasi pemalsuan yang ditemukan.
Dari mana pun tidak ada jarak dan waktu. Gitu.
Dan polisi juga datang, tapi everyone was safe, itu yang penting.
Satpol PP Kota Bandung menyiagakan lebih dari 60 personel setiap hari.
Ada hal lain yang mendasari ketidaksetujuannya terhadap pinjol di ITB.
Ini kalau Sinlui gitu ikut mah udah aja.
What I'm hoping is that the move to vary the definition of personal information to include that concept of individuation.
Dengan hukuman penjara minimal 12 bulan bagi mereka yang tidak mau bekerja sama.
Termasuk dalam pemberitaan kaitan agresi Israel ini.
Meskipun tidak perlu panik, namun tetap menjaga kewaspadaan.
Jadi kayak malah bener-bener yang kayak pas kita vakum aja tuh yang kayak kapan GAC balik lagi gitu-gitu.
Entah mengapa ini termasuk saya itu.
Oke, jadi ada banyak gitu faktor pencetusnya.
Maksudnya sekolah lu tuh untuk masalah nilai gitu?
Perayaan Imlek 2024 kali ini ditandai dengan Tahun Naga Kayu.
Apakah betul sekarang Indonesia menjadi salah satu sumber?
Karena mungkin dari berat badannya yang besar sehingga dia males gitu.
Buat diomongin ke psikolog kayak gitu.
Main di 5 kan kurang lebih sama tuh squadnya.
Nah, di TBM saya membawa anak-anak ke lapangan untuk belajar mencintai alam, belajar bekerja sama.
Pengajar Hukum Lingkungan Universitas Airlangga, Suparto Wijoyo,
Mampu untuk membunuh virus atau bakteri yang.
Itu juga bisa berkaitan begitu, Mas Toto?
Uji coba untuk mengangkut operasional.
Yakni Kecamatan Cianjur, Karangtengah, Warung Kondang, Gekbrong,
Dalam menangani informasi pribadi dan kepentingan publik.
Dengan asumsi mereka akan mendapatkan keuntungan.
Kita 260 ribu sekolah, 17 ribu pulau.
Ini lumayan loh kalau saya pakai cukup berat ya.
Merupakan upaya pemerintah membangun ekosistem digital.
Pokoknya pas masuk ke mulut tuh ya.
Jadi ide kreatif yang menentukan apakah nomor urut itu.
Royim adalah satu dari 130 pengemudi ojek wisata di dusun ini.
Sehingga masyarakat tidak terlalu heboh atau tetap waspada.
Agar bisa menyelesaikan pesanan dengan tepat waktu, para pekerja memproduksi sandal selama sekitar 15 jam sehari mulai Senin hingga Jumat.
Kalau begini, jalan-jalan di mal bisa lebih bermanfaat ya.
Sebuah kelapa muda dipersembahkan sebagai simbol.
Satu adalah soal harga barang barang kebutuhan pokok.
Untuk setiap pemudik yang ingin memilih tiket pesawat.
Mas Budi Setiarso, selamat malam Mas, apa kabar?
Dulu DBL juga kan dia ya kalau nggak salah ya?
Ya, selain kemudian juga dinilai tepat oleh sebagian pihak ya.
Jadi itu tapi dari dua aksi itu ada kesamaannya gitu.
Sayangnya, masyarakat masih awam terkait praktek CPR.
Ini artinya jika dibandingkan dengan kondisi normal bukan di musim mudik Lebaran seperti saat ini begitu ya.
Di balik busana wanita yang dikenakannya, ada banyak cerita.
Nah, waktu itu vakum karena saya mengajar.
Karena ini mau dijual, jadi kalau kurang manis nanti.
Karena ada pendampingan, semangat kita juga tinggi kan gitu ya.
Ya, tentu saja itu akan bermasalah ya.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Tapi sebenarnya dia sudah mulai berpuasa dari jam 9 malam kemarin gitu.
Namun bisa dikenang dengan cara seperti ini.
Akhirnya buka suara terkait kondisi politik dan hukum menyangkut putusan Mahkamah Konstitusi.
Karena memang persoalannya lebih kompleks dari soal persoalan passing grade kan.
Sementara daerah yang sudah tertular wabah PMK,
Ya satu lagi tim peremajaan kasarnya gitu kan.
Signifikan gitu loh Mas, pengaruhnya itu.
Satu lagi mahasiswi Cianjur, Selvi.
Terdapat 10 WC portable, 2 kamar mandi darurat, belasan tandon air, dan keran untuk wuduk.
Nah, sebelum kita berpisah, satu lagi Bu Diana.
Hunaifi menambahkan, tahap uji sanitasi dan kebersihan ini cukup memakan waktu yang lama.
Teorinya kan begitu. Tapi fakta di lapangan.
Atau bagaimana untuk dapatnya kuliah di mancanegara?
Di kediamannya di Kabupaten Karawang.
Akhirnya banyak gaji yang telat gitu kan.
Ada franchising teror yang tadi disebutkan.
Masalah ini adalah sangat penting.
Ya kita juga sebenarnya iya juga gitu.
Kenapa di sana tetap tidak ada perubahan dibanding pemilu lalu?
Waktunya membuat lapisan kulit luar dengan alat molen.
Iya, Papa buka punya klub dulu namanya SABC di Sunter. Sama. Klubnya apa tuh?
Bahwa kemungkinan akan diadakan satu tempat.
Yang penting gue ngerasa didengar.
Kita laksanakan kurang lebih 30 meter, setelah itu kita lanjutkan dengan pengaplikasian dengan berlari.
Agar tampilan akun media sosial produk jualannya menarik.
Wida Subianto Agadipa, Mojokerto, Jawa Timur. Ayo.
Pak Sudaryatmo, kita tahu bahwa booster itu sekarang cukup banyak dibutuhkan.
Jadi nggak boleh pos-pos yang seksi ataupun pos-pos yang strategis.
Nah, salah satu di situ adalah menyatakan bahwasanya.
Anda mensiasatinya seperti apa untuk menahan rasa lapar dan segala macamnya untuk ibadah Ramadan kali ini?
Maksudnya ini 8 tim yang istilahnya pernah juara di liga kan cuma satu nih sebenarnya nih.
Wah, ini langganan ya, langganan ya enak gitu ya, cocok lah.
Cuman kalau biasanya mereka rakit PC itu biasanya ada juga yang persentasenya untuk kebutuhan gaming juga gitu.
Mulai dari Rp5.000 hingga ratusan ribu rupiah sesuai dengan kualitas produk.
Selain itu, pasien juga harus rutin berolahraga.
Pada saat gempa mengguncang, ratusan warga Cianjur panik dan langsung berhamburan berlari menuju ruang terbuka untuk menyelamatkan diri.
Menjadi baik oleh karena mereka diberikan tantangan.
Itu tuh salah satu pertimbangan pertamanya adalah daerah itu didiami.
Atau kerap disebut ginjal kronis.
Ke rumah sakit jiwa pada saat itu kan? Sempat.
Ya kan? Kalau misalnya jasa itu ya pelayanan yang paling utama.
Seperti durian montong oranye dan durian sunan.
Melalui usaha budidaya aloe vera.
Warga Desa Tuksongo, Kecamatan Borobudur ini membuat topeng besi sejak
Naik komuter lain begitu, itu masih ada wajib FFP2 masker yang warna putih.
Setelah kita ajak zikir, dia tenang, dia pulih, dia membantu kami.
Minimal tamatan SMA lah, minimal seperti itu.
Tetapi sebagai sebuah langkah awal, sebagai sebuah kosmetik politik, ini bisa menjadi makna kuat.
Yang harus terdaftar pada aplikasi My Pertamina.
Yang matang begitu ya, dari mulai dana darurat.
Senin siang dipicu oleh gerak sesar Cimandiri.
Jika satu putaran dan dua putaran.
Dan setelahnya itu juga terus mendapatkan edukasi.
Dan mungkin mereka juga sudah menyiapkan.
Ini peruntukannya juga beda ya kalau untuk bahan pembuatan bakso atau kue-kue ini yang halus yang cocok digunakan.
Untuk dikonsumsi selama bulan puasa.
Dalam memerangi terorisme seakar-akarnya.
Kalau namanya di bidang pet shop itu kita berhubungan dengan jasa.
Oke, berarti dulu memang dicarinya begini ya Pak modelnya ya Pak, di bawah-bawah juga ya Pak?
Ya begitu, Bu, begitulah. Gitu, iya. Nggih.
Apa mungkin pesan yang disampaikan kepada masyarakat Indonesia?
Jadi kita itu namanya.
Terhadap berbagai peristiwa yang meliputi.
Yang sehari-hari sudah terbiasa menyambangi pantai selatan.
Mungkin bisa kita paparkan sedikit terkait dengan kenapa harga gula Indonesia juga naik.
Memasuki momen pergantian tahun, para ahli memprediksi bahwa pada tahun 2024 akan banyak sekali teknologi yang terus berkembang untuk bisa memudahkan kehidupan masyarakat.
Pengamatan kami di kota Jogja, kami melakukan monitoring nyamuk itu mulai dari
Yang mempermainkan kasus-kasus perjudian, kasus-kasus narkoba.
Karena dapat menyebabkan terganggunya berbagai fungsi pada tubuh.
Malah nanti sebentar lagi juga akan diumumkan begitu.
Tapi saya juga ada nih tambahan satu lagi.
Dalam segi medis untuk yang direkomendasikan tetap lebih kepada RT-PCR.
Jadi tahun ini laki-laki harus lebih menjaga kondisi.
Sehingga kalau kita mengalami kebingungan, kita bisa menanyakan pada dokternya.
Dan nyaman bisa dipakai ke mana-mana ataupun di acara-acara yang tertentu.
Berawal dari sulitnya mencari hidangan dengan cita rasa Indonesia, terutama bakso kampung, mereka pun mencoba membuat bakso sendiri.
Tetapi kan kalau di mana itu ada benturan, itu adanya peluang baru, harapan baru.
Mentari Detanzil, Edwin Arman, Jakarta.
Bahkan di riset yang lebih dalam dia juga ada studi literatur, dia berfungsi sebagai untuk mencegah Alzheimer.
CPR sih aku cuma taunya kayak pengaturan pernafasan, menolong orang untuk pengaturan pernafasan.
Artinya itu berdasarkan pengabdian juga kan.
Tahun lalu itu lebih musim panas ya, bulan Mei.
Pasutri ini memilih tetap berkarir.
Sebetulnya bagus, tetapi harus.
Emang banyak banget pilihan untuk mudik.
Membantu mengkoordinasikan surat terbuka ini yang ditandatangani oleh 40 organisasi yang menghimbau Perdana Menteri Anthony Albanese dan pemimpin partai oposisi Peter Dutton.
Dipilih karena jadi dulu kalau kepercayaan orang-orang zaman Sunda dulu ya Kang ya.
Akan lebih banyak beraktivitas dan makan pada malam hari.
Apa ya, sebagai dadernya ya, sebagai orang.
Sejumlah pertemuan dan atau bahkan rencana pertemuan para tokoh dan juga simbol politik pasca Pilpres kini banyak dibahas dan juga menjadi perhatian publik.
Iya, mungkin kuncinya di situ, benar.
Ada orang yang butuh uang walaupun kemudian dia harus merelakan ginjalnya.
Jadi harus setara bumbu sama tepung.
Bagaimana mereka hidup di lapisan bawah.
Ya, memang sampai detik ini juga kami masih terus mendengar dentuman-dentuman bom yang terus dilancarkan oleh militer Israel, baik dari darat ataupun dari laut dan juga dari udara.
Kali ini di Ragam Kuliner saya akan mengajak Anda mencari sesuatu yang licin.
Saat musim tandur atau menanam atau musim panen, semuanya itu dikaitkan dengan yang namanya lenggeran, calungan dan lenggeran.
Kompolnas sebagai pengawas eksternal Polri.
Karena itu sangat penting untuk kehidupan kita.
Bagi dia disiplin menjadi hal utama dengan mental ya.
Tanah dia mengandung unsur air.
Oh, woku sama perkedel. Yang paling khas di sini olahan apa? Selain ini woku ini?
Jadi mereka mempunyai tanggung jawab untuk memberi program pendidikan kepada orang Australia maupun orang Indonesia.
Kebetulan dia tinggalnya di Gading Serpong di Tangerang.
Kayu yang besar malah menjadi gambang.
Cuma hanya lampu-lampu aja, tidak ada. Warga di sini.
Paling rentan adalah anak. Nah, situasi ini tentu harus menjadi sebuah sorotan kritis manakala anak-anak ini.
Dan menggandeng 10.000 pedagang di Jabodetabek.
Untuk wah kayaknya aku juga nih gitu.
Yeah, I wanted to know because I'm interested in general about Indonesia.
Yakni pemilik SPBU dan manajer SPBU.
Karena stres, cemas, kelelahan, mengonsumsi alkohol, kafein, atau kekurangan vitamin.
Bilang juga sedikit-sedikit capek karena apa ya?
Ini juga menyangkut undang-undang kita.
Prices well above the rate of
Belum jadi atau gagal berkembang. Ukurannya yang kecil seolah menyerupai telur puyuh.
Baik di instansi apa namanya pemerintah pusat maupun pemerintah.
Prosesnya pun cukup sederhana, yakni memilah pernak pernik pernikahan sesuai jenisnya.
misalnya ketika berjam misalnya berjam misalnya duduk terlalu lama
Jadi kita akan membaginya berdasarkan.
Karena hanya tinggal mengunduh aplikasi Sinar melalui ponsel pintar.
Setiap jengkal wilayah memiliki ceritanya masing-masing.
Dan terakhir adalah properti karena ada benturan dari gudang ini.
Dikarenakan cuacanya tidak mendukung, ombak, angin, kayak gitu.
Dan itu dimulai daripada kajian-kajian Ansor Togut yang sering mereka pakai.
Jadi kurangi apa namanya jumlah karpet misalnya, buka udara, buka jendela.
Indonesia apalagi ataupun di.
Dan mereka mau menggunakan hak pilihnya.
Katanya ini kan kerjaan community.
Pernah masuk sekolah dasar.
Cuma bagaimana kita mempackage game yang seru ini sehingga bisa diterima oleh masyarakat luas.
Beserta seluruh jajaran KPU.
Hari Cerebral Palsy sedunia diperingati setiap tanggal 6 Oktober.
Undang-undang ini akan jadi landasan hukum bagi pemerintah.
Sehingga harga diri itu juga akan lebih bagus lagi.
Curhatan gue gitu. Karena
Warga Australia bisa menggunakan bahan kimia beracun ke wajah mereka setiap hari tanpa menyadarinya.
Pasangan Uzur ini sudah tinggal di sini sejak tahun 1970-an dengan menyewa sebuah kamar berukuran 5 meter persegi.
Kita agak sedikit kalap ya dalam tanda kutip ya.
Kira-kira sekitar 200 meter saja.
Cukup panjang untuk mendatangkan daging.
Beberapa menit lalu sebelum saya melakukan laporan langsung, hujan turun di kawasan Kecamatan Cugenang sendiri walaupun tidak begitu deras.
Sejak ia menyampaikannya pada malam pemilu pada Sabtu 21 Mei tahun lalu.
Udah gak ngelatih, jadi gara-gara aku tuh di SBC kayak kan Jakarta Utara tahu sendiri kan kayak kurang berkembang kan.
Ya, pertama orang tua harus dibukakan ruang untuk ikut melakukan pengawasan.
Apakah nama kita sudah terdaftar atau belum.
Tapi papa basicnya emang apa? Dulu atlet atau emang cuma suka main aja?
Nah, jadi model seperti ini merupakan salah satu contoh bagaimana.
Pemilu, jabatan presiden tiga periode yang dua-duanya katanya itu ditolak oleh PDIP. Kalau tidak salah itu kan sering.
Nah, kalau asupan vitamin. Protein.
Ia merasa puas dan gembira saat tanaman atau hewan yang ia rawat sendiri berminggu-minggu lamanya.
Telah melahirkan sejumlah karya yang meledak di pasaran.
Proses pra peradilan kemarin, Firly Bahuri memunculkan hal-hal yang tidak terkait dengan perkara.
Dia pengen tahu kita, soalnya kita benar-benar nggak boleh keluar.
Dan mulai percaya diri menjadi kepala sekolah di lembaga pendidikan anak usia dini.
Sistem percetakan kaos pun menggunakan konsep DTF atau Digital Transfer Film.
Sementara untuk membuat jenang atau bubur bisa menggunakan beras standar alias tidak harus keras.
Komunitas pengajian, komunitas alumni atau gowes gitu ya.
Sehingga waktu ataupun tanggal pemberian diskon masih belum dapat dipastikan.
Kalau salah pangkatnya, mohon maaf.
Nanti akan ada jaminan dari pemerintah.
Itu rasanya saya udah tidur tidur tidur tidur siang.
Jangan sampai terseret ombak.
Itu minimal, itu sempadan danau.
Lalu kemudian kita dikirimkan trend forecasting.
Di dalam intelligence community yang saya ikut.
Sebaiknya orang tua tidak menitipkan.
Wih, ini one man one team nih ya.
Amerika sebetulnya menjadi sekutu besar itu sejak jatuhnya dua kementerian, Mbak Ayu ya.
Yang telah menyelenggarakan layanan vaksin COVID-19 sejak sebulan terakhir.
Nah, ini kalau udah ada gini, Bang.
Usai dari saya nyantri di sana.
Lagu pertama itu udah langsung merinding.
Jauh hari sebelum ada Koalisi Indonesia Maju.
Dan kemungkinan kemudian bermain kembali.
Diberlakukan hingga 9 Januari nanti.
Maka kemudian dalam konteks ini mereka lebih memilih atau mungkin juga sudah ada jaringan mereka di Kamboja sana yang bisa menyediakan ruang operasi.
Kalau aku masih di Jakarta Utara, nggak tahu tuh yang namanya Popnas apa. Enggak ya? Nggak.
Pratama Persada mengatakan pelaku kejahatan siber selalu memodifikasi modus operandinya.
Dia bisa lari 10 km apabila di luar serangan.
Saya tidak berharap ya ada perpecahan di antara kedua tokoh ini.
Kepada saya ia mengungkapkan karakter tiga capres cukup menarik.
Atau mungkin tidak bisa berpikir panjang dan lain sebagainya.
Dari sejumlah musikus tanah air di media sosial, seperti Addie MS.
Data dari Dinas Pertanian Jawa Timur untuk Januari 2020.
Di mana pun berada untuk Reverend Tirta.
Dengan caranya dia bertutur, caranya dia menari sambil nyinden.
Oke, baik baik. Itu juga perlu ditampilkan di publik begitu ya.
Kalau mereka lewat tempat kita, kita cuma bisa jaga jarak.
Karena ya, jadi bukan, jangan digeneralisir ya.
Namun setelah didalami, BMKG menduga gempa tektonik yang terjadi di Cianjur.
Korban dari anak-anak sampai orang dewasa.
Ia hanya perlu menjaga kebersihan kandang dan memberi makan secara teratur sehari tiga kali.

Pengalaman kami 20 ribu ton ini cukup hanya untuk dari Januari sampai pertengahan Februari.
Di sinilah Anda dapat memberikan contoh tertulis singkat.
Artinya dia memperhatikan orang-orang yang tergolong ekonominya rendah.
Fajarian tampil begitu dominan.
Bagaimana kemudian kepolisian ini menangani peristiwa kecelakaan.
Ketua DPR Puan Maharani mengenakan baju adat Kalimantan Barat.
Bagaimana jalannya proses evakuasi korban hari ini?
Bahkan kini, ia bisa menyuplai kue kering ke beberapa wilayah hingga luar Jawa.
Yang penuh dengan kontestasi yang tajam.
Presiden dalam hal ini. Tetapi sebagai persaudaraan.
Karena ini perubahan, berarti yang single boleh jadi bisa dapat pasangan juga di tahun ini, Kak.
Perundungan, kekerasan seksual kan juga banyak.
Tapi karena adanya TBM kita mungkin terbuka wawasan, lebih melek terhadap pendidikan dan lain sebagainya. Hal
Jadi walaupun di umur tua gitu dia juga nggak mikir.
Jadi Bang Sadi, sudah lama kita tidak basuo ya.
Buah kurma memang sangat diburu oleh masyarakat saat Ramadan.
Walaupun sudah dinyatakan negatif, tapi karena masih ada batuknya.
Bagi keluarga, Bim Bim dikenal sebagai sosok penyayang kucing sejak ia masih kecil.
Triliun rupiah selama periode 2020 hingga 2030.
Kuliah yang kadung ditinggalkan dan tak adanya pekerjaan tetap.
Persisolo misalnya, dipegang oleh anak presiden.
Kemudian juga memilih bahkan tidak membeli cabai.
Buat kita semua. Baik, baik. Ini masih perlu.
Pipit hanya membuat topeng besi saat ada pesanan saja.
Akan terus kita gunakan untuk mempertajam kebijakan yang sudah dibuat ya.
Hal ini disampaikan Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas pada Kamis siang.
Nah, kripto ini adalah mata uang yang memang dilindungi dengan sistem kriptografi.
Kalau ada teroris pulang dari Suriah.
Seperti di Pasar Senen Blok 3, Jakarta Pusat.
Begitu rasanya sulit dan juga lambat.
Duren Bawor ini kayaknya belum ada yang ngalahin.
Tapi jangan salah, sagu tidak hanya bisa diolah menjadi papeda saja. Sagu dapat diolah menjadi makanan yang kekinian.
Tapi karena menyedot perhatian publik.
Mencapai 164.890 kg.
Harus ditempatkan di sudut ruangan.
Kalau kita melihat kebutuhan dalam negeri yang perlu kita garis bawahi adalah dari Januari hingga Oktober 2023 lalu.
Kayak pelajarannya susah, terus dikejar-kejar tugas, gitu-gitu lah.
Kalau membaca yang saya kira satu persatu.
Besar ini berdiri sejak 5 tahun lalu.
And that's another factor which affecting the vulnerability of women in these areas. But
Dan kita berharap pada hari ini sendiri semuanya bisa ditemukan seperti itu.
Tentunya mintanya itu ke Tuhan Yang Maha Esa, cuma lewat lantarannya leluhur.
Menyajikan pizza dan gelato sebagai menu utama.
Sudah dilokalisir oleh aparat keamanan.
Dengan hormat kami usulkan bagaimana jika online saja.
Tapi sudah ada satu menteri yang sudah pasti dikabulkan.
Yang saat ini telah berubah menjadi Monumen Adi Putra.
Kita memang betul, kita ingin melindungi sejak pra keberangkatan.
Ruang memoriam ini hadir beriringan dengan

Kemudian pertanggungjawabannya seperti apa.
Yang kedua itu bulan September.
Sebagai acara atau misalnya untuk menandai soft launching itu sendiri.
Bahwa sang proklamator bangsanya itu adalah orang yang setia kepada bangsa dan negaranya.
Dengan yang saya kira sedikit.
Salah satu yang terbesar adalah kecepatan jaringan internet global yang belum memadai.
Jadi kayak ketika aku masuk ke smp.
Kayaknya enggak sih, pas tiap aku nengok ke belakang mereka menikmati. Lagi Aman ya, lagi
Ada segi kompetitif yang bagus gitu.
Yang kita temukan di situ ada beberapa, setelah kita riset lebih dalam.
Itu kita sudah tidak punya apa-apa lagi.
Selesai digunakan, kembalikan troli ke tempat yang disediakan.
Atau memang karena kondisi lain yang menjadi penyebab kenaikan harga cabai.
Karena bungkusan itu lebih gurih ya, lebih wangi, lebih gurih, dan banyak macam isinya.
Tapi dengan kasus Sambo justru rahasia umum yang beredar di masyarakat itu terjawab dengan persoalan-persoalan seperti itu.
Itu waktu nonton kemarin.
Jadi satu produk ini dikerjain misalnya kain tenun.
Nah, kalau kita lihat, Bang Heranov, di KPK sendiri setelah ada penetapan tersangka selalu diikuti dengan penahanan.
Harusnya sih ada sedikit apa.
Jangan salah, meski kuda bergerak dengan mesin,
Iya, Mas Heranov, sebelum ke sana, saya kira yang terpenting adalah dan menarik saya kira.
Banyak hal-hal yang menarik yang seharusnya kita dapat.
Dan mereka memahami secara fundamental.
Kalau pas emang kita ada waktu ya kita pergi bersama.
Aku pertama akan selalu
Nah, tapi saya sampaikan sekali lagi, menangani perkara ketua KPK itu bukan hal yang mudah.
Orang-orang juga dapat mengadopsi kucing dari rumah singgah Klo.
Than the city of Canberra in a year. And that has led to a significant amount of inflation and pain for a lot of Australians who can't find housing.
Setuju apa nggak setuju Hang Tuah mentargetkan juara IBL di restart nanti?
Sayuran dan buah-buahan adalah makanan yang baik untuk kesehatan ginjal.
Tentang Kampung Ketandan, Surabaya.
Kita di 90 sampai 100 mg per desiliter darah.
Purnawirawan Hadi Cahyanto.
Tak hanya berpenampilan layaknya perempuan saja.
kita harus bersama sama di atas surat terbuka ini karena ini adalah polisi pemerintah yang menciptakan krisis pembangunan dan hanya polisi pemerintah yang bisa mengatasi krisis ini
Dukungan dari pemerintah itu seperti apa sih yang dirasakan oleh Mas Rianto dan teman-teman?
Nah, tapi memang faktanya bahwa
Selanjutnya, segera ganti password dan PIN aplikasi mobile banking serta kartu ATM.
Kita membutuhkan lampu LED, baterai koin,
Pilihan menunya pun terbilang kids friendly.
Pak Ketua tadi sudah mengatakan Pak Iwan Bule kompetisi baru 4 bulan.

Kalau ada tugas ya nanya-nanya teman apa langsung.
Tentu merupakan sebuah gabungan atau mekanisme kombinasi dari berbagai hal.
Kita semua sedang belajar untuk membangun demokrasi yang lebih baik.
Pengadilan tinggi itu sama dengan pengadilan.
Tetapi kita saling bermusuhan.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Yang mengatakan bahwa salah satu opsi solusinya adalah dengan berolahraga di dalam ruangan.
Salah satunya di Kampung Jetisharjo, Kelurahan Cokrodiningratan, Kecamatan Jetis.
Jika sudah terverifikasi bahwa Anda yang berhak mendapatkan BBM bersubsidi,
Tapi bagi saya yang lebih menarik adalah atau bisa mendorong orang untuk menarik sejarah ini.
Baik dari yang tarifnya tergolong murah seperti KRL dan Transjakarta,
Padahal kan ya, ikan asin itu kan favorit kita semua.
lalu kemudian di dua ribu sebelas si farhan menembak satu anggota polri dan juga satu anggota as
Ya, gue kira seumuran waktu kita ngobrol sama Daryl.
Dokter spesialis penyakit dalam dari Divisi Penyakit Tropik dan Infeksi FKUI Syarifah Syakina mengatakan,
Melainkan gaya berbusana tertutup dan santun yang bisa dinikmati oleh semua kalangan dan umur.
Tetapi pada saat Anda pergi liburan, pastikan semua sudah lunas.
Misalnya dalam perkara perdata karena sesuatu.
Tapi kalau 70% masuk,
Kalau orang-orang udah pada di luar, pada teriak keluarga ini gitu.
Tetapi ketika berbicara mengenai pengambilan keputusan koalisi, saya pikir akan ada jauh pemikiran yang lebih besar.
Mencerna racunnya dengan bantuan enzim yang dikeluarkan oleh tubuh mereka.
Bisa saja kita mengganti tiga yang akan membuat posisi jatah ketua DPR menjadi hilang.
Nah, jadi kalau dengan meal plan kan paling nggak kita udah tahu tuh.
Di pagi hari atau sore hari, kawasan ini selalu ramai dikunjungi oleh warga atau wisatawan yang ingin menikmati keindahan alam dari kawasan Mandalika.
Namun para pakar hukum dan advokat mengatakan.
Yang ringan-ringan dulu.
Maka pasar barang ilegal ini juga akan menciut.
Jadi memang bisa menularkan beberapa penyakit kulit.
Pria berusia 60 tahun ini mendapatkan upah Rp70.000 per hari.
Nah Mas, mungkin langsung saja ya Mas ya, saya minta tolong untuk dicek kendaraan saya ini apakah nanti bisa gitu ya untuk dilakukan perjalanan jauh.
Tidak mudah memang, namun Asep bersyukur.
Apakah ketika cemas, tapi kalau
Nah, saya tadi membaca berdasarkan data dari BPS dan juga Bapanas sendiri bahwa negara impor kita paling banyak kita dapatkan dari Brazil.
Salah satu UMKM yang terkenal dari Kampung Ketandan Surabaya adalah Dia Cookies.
Itu berbeda sekali bentuk dan performanya dari kecoak-kecoak yang umum yang kita lihat di rumah itu.
Jadi supaya kita itu bisa ke depannya bisa tampil di debut Solo.
Ya, ternyata kami merasakan senasib lah.
Mau jadi play by play dan color komentator seperti yang saya
Pemasaran langsung, penargetan, dan perdagangan informasi, dan memungkinkan individu tidak diikutsertakan dalam informasi pribadi yang digunakan atau diungkapkan untuk tujuan pemasaran langsung.
Komputer kuantum disebut-sebut bisa memecahkan sebuah matematika rumit kriptografi hanya dalam waktu hitungan detik saja.
Yang independen di bawah presiden.
Orang-orang yang diduga terlibat dalam rekayasa.
Tapi lu sempet kesulitan gak sih kalau awal awal gitu main main sama yang orang orang gede apalagi kan?
Mahasiswa S3 jurusan Antropologi Universitas Gadjah.
Nah, sekarang saya ingin menunjukkan kepada Anda betapa mudahnya kartu yang bahkan menggunakan chip seperti ini bisa didata dengan alat ini.
Nah, adapun untuk terapi-terapi yang lain itu bisa disesuaikan jamnya pada saat kita sahur maupun saat berbuka puasa.
Ya, kita tadi sudah mendapatkan laporan langsung dari Diana Valencia, produser lapangan CNN Indonesia.
Tidak terkendali gitu kan.
Bukan hanya gencatan senjata sementara saja, tapi gencatan senjata yang permanen untuk di Palestina, terutama di jalur Gaza.
Kalau kita lihat paling salaman 1 menit, 2 menit, agak sulit untuk membangun sebuah komunikasi terkait dengan misalnya koalisi atau hubungan politik baru.
Karena dengan pemain lokal kita bisa 2 kali event final gitu kan. Jadi kita punya target juara.
Tapi kita anak-anak muda yang bantu pedagang itu on board.
Dengan luas hampir 1.800 hektare.
Seperti senam setiap seminggu sekali di sekolah-sekolah.
Di sini banyak pula gerai yang menawarkan permen khas Tionghoa.
Ketika itu sepak bola gajah terjadi.
Yang di atas 40% termiskin.
Dan rupanya kematian adalah bagian dari dinamika kehidupan.
Karena kalau gue lihat Tangerang Hawks tuh punya pemain asing yang.
Skala penipuan yang tidak terdeteksi.
Dan hingga kini, bisnis ini masih terus ia jalankan.
Kita kasih kesempatan untuk berbicara.
Oh, sering sekali, bukan lagi sering lagi, sering sekali.
Sejumlah 8.000 dosis sebagai vaksin darurat PMK.
Termasuk kurma nih Mas, jadi makanan andalan ketika berbuka puasa.
Penyelidikan parlemen tahun lalu dan mengakui masih banyak yang harus dilakukan.
Dan untuk sayur bayam dan sayur berwarna hijau lainnya, lebih baiknya dikonsumsi langsung setelah proses pemasakan.
Kalau kemudian ada kesalahan yang dilakukan, apakah si kakak senior berhak untuk memukul?
Apalagi Indonesia terdiri atas banyak suku.
Tapi kita pengen mengembalikan lagi seperti itu, Mas. Jadi.
Sejak usaha menjahitnya terpuruk akibat dampak pandemi COVID-19, Yuli Hastuti bersama
Kira, maaf, Nana, ini saya kira bukan urusan PDI Perjuangan.
Mereka tinggal di kota yang lain, mereka tidak serumah dengan orang tuanya.
Lakukan saat dana darurat telah mencapai 50.
Iya. Enggak dikasih apa? Penyedap.
Karena itu menyangkut juga penelitian abang juga kan ibaratnya. Kebetulan ada overlapping atau kesinambungan dengan pengalaman pribadi saya.
Dengan alasan nilai gizi dari sumber mangsa alami.
Ketika terjadi goncangan atau turbulensi.
Tapi juga direktur BUMN, komisaris, dan lain-lain.
Kok bisa segitu, Pak?
Manfaat lain analog switch off adalah penciptaan 250 ribu lapangan kerja baru.
Ia membentuk dan mengajarkan teknik teknik pertanian kepada kelompok petani di desa lain.
Bagi sebagian orang, koran bekas masih dapat digunakan untuk berbagai macam pekerjaan rumah tangga.
Kemudian di situ ada Badan Pangan Nasional yang sebagai regulator untuk konsumsi.
Syarat untuk mengadopsi anak antara lain.
Nah, kita bisa lihat bahwa rumputnya sudah siap, ini adalah rumput.
Tapi kalau yang nggak suka pakai topi karena mungkin takut rambutnya rusak mungkin ya.
Kita bisa buy kalau memang by technical.
Keesokan harinya, para penari lengger sibuk merias diri.
Apa yang ada di layar CNN Indonesia.
Meninggal pada Selasa dini hari di Rumah Sakit Mayapada, Jakarta.
Sehingga kita hampir saja kemasukan dalam penalti, tapi diselamatkan oleh Nadeo.
Pelan-pelan, Mas. Kalau nggak ntar muncrat panas, Mas.
Karena banyak hal-hal tantangannya.
Mas Abe, seberapa ideal begitu?
Jadi intinya semakin kita berlari dengan teknik dasarnya benar, maka kita akan berlari lebih efisien.
Kalau kata orang, musim baru adalah harapan baru, target baru, dan pengalaman baru.
Ini lu mau bahas dari mana dulu nih kira-kira nih?
Ini kan ada soal dengan permintaan penawaran ya.
Mestinya di setiap lapas itu melapor.
Bahkan masuk berapa study case di.
Tapi mayoritas masyarakat tetap saja mengatakan sebaiknya tidak dinaikkan.
Bung Karno melakukan kebijakan yang mendukung pemberontakan G30 SPKI.
Nah, ketika si pendaftar itu tidak puas ya, oh ini belum tepat di titik rumah saya.
Jadi para penonton juga bisa memilih seandainya memang ingin memilih.
Dan yang terbaru gempa Sukabumi pada 2000.
Bulan Oktober 2023, Laksa Tangerang ditetapkan sebagai warisan budaya tak benda oleh Kemendikbud Republik Indonesia.
Udah lama keluar, terus nama nama pemain asingnya udah keluar.
Ini rencana lu buat abis lulus berarti apa?
Nah, kalau udah ngasih izin, ya harus memberikan pengawasan.
Warga pun telah memasang bendera merah putih di pulau baru ini.
Ya kadang-kadang mager itu kan masih masuk perilaku normal.
Enggak sih, enggak merasa kesampingkan.
4 kilo. Iya. Kenzi ini katanya pernah dikasih susu kental manis, Bu Fitri, betul nggak? Iya.
Dress code gak sih ini nanti pakainya? Ah, ya ampun pemirsa, punya masalah yang sama gak sih kayak
Dosen itu mengajar, meneliti, melakukan pengabdian masyarakat.
Anda dapat mencari di online atau datang langsung ke gerai komputer.
Kemudian yang kedua, kita bisa menghindari hal-hal yang sifatnya kecewa.
Tentu tidak asing dengan pemandangan aneka jajanan khas kota Kediri.
Kenapa implementasi kebijakan melalui platform teknologi tadi Pak Indra sampaikan dalam salah satu poin sebenarnya bukan itu concernnya, bukan itu fokus utamanya.
Sebagai fondasi dan sekaligus modal politik bangsa Indonesia.
Penanganan yang tepat. Tapi bagi
Itu bisa Anda bayangkan bagaimana perasaan para penumpang dan bagaimana rasa guncangan dalam pesawat tersebut.
Untuk meloloskan rancangan undang-undang kontroversial.
Kita tuh memberikan garansi kalau ternyata kualitasnya nggak sesuai.
Memang sih setiap shio itu berpeluang.
Yang selama ini didengar korban melalui ponsel.
Kemudian kita tahu bahwa ini lagi-lagi.
Selain bahannya harus beras khusus, beras yang keras.
Soalnya udah hampir 2 minggu aku nggak ke pasar ya.
Besoknya kalau ibu perkirakan memang nih, kayak ini untuk satu hari, besoknya gitu.
Anies Baswedan, Prabowo menang selisihnya.

Mengaku tidak setuju dengan adanya pinjaman online bagi adik tingkatnya yang masih mengenyam pendidikan di ITB.
Panganan khusus begitu yang muncul di saat Ramadan aja gitu?
Beberapa platform banyak ya Bu ya, di YouTube.
Untuk membuat racikan jamu, bahan yang telah dicuci dan dibersihkan dari kulitnya lalu dipotong kecil-kecil.
Be deeply disturbed that we've got people on some of the
Namun yang turut menarik perhatian adalah kehadiran dua ajudan Presiden Jokowi yang tampak gagah mengenakan baju adat suku Dayak dan Bali.
Kondisinya ya masih tergenang banjir.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Luar. Kan sudah banyak kan elit-elit PDIP dan kader-kader PDIP yang mengungkapkan bahwa upaya.
Terpanjang di Indonesia. Jembatan apa? Jembatan penyeberangan. Salah.
SMA satunya di Balikpapan Selatan.
Nah, untuk merekonstruksi ini kan butuh proses waktu tersendiri kan.
Lahirnya kesenian di Banyumas rata-rata adalah dari kesuburan.
Betul, Perwira itu organisasi yang sudah lama di Melbourne untuk orang-orang Indonesia di negara bagian Victoria.
Dia akan menzonasikan dirinya.
Dengan mengunjungi kampung kumuh dan padat dengan beragam realitanya.
Sampai quarter 4 gak ada main tuh. Gila.
Pakaian adat ini bisa digunakan dalam acara kebesaran seperti perkawinan.
Jumlah mereka tidak sebanding dengan pertumbuhan eceng gondok yang semakin subur.
Kemarin itu karena ketidaktahuan kami itu seakan-akan itu legal aja.
Mereka juga akan bisa mendapatkan.
Misalnya 30% kan tidak.
Takutnya gitu, anaknya kan kenapa-napa gitu.
Nah, tadi Ibu juga sempat cerita bahwa biasanya Ibu bahkan bisa memproduksi hampir 2 ton, bahkan bisa 2,5 ton ikan asin di sini.
Baik, terima kasih banyak sudah meluangkan waktu untuk mampir ke kantor SBS.
Seperti saya katakan tadi bahwa.
Whether it's produced in one country or another, but even.
Tetapi bagi saya tentu itu hal yang sangat menarik.
Nasional Ganjar Mahfud belum ada berkoordinasi dengan kami.
Karena kami selalu menghimbau kepada
Jadi beberapa hari yang lalu saya juga buka.
Itu adalah langkah pertama yang perlu dilakukan, Mbak Lia.
Yang tadinya mungkin cukup untuk 6 bulan ya jadi.
Wortelnya jangan lupa dibagi juga yuk ke kelinci di Rabbit Tales.
Selain Presiden Jokowi, Wakil Presiden Ma'ruf Amin dan istri Wuri Estu Handayani juga mengenakan baju daerah adat Betawi. Sedangkan
Di SMA gue aja kayaknya udah pada nggak main basket sih.
Juga bukan berarti Firly Bahuri diam begitu saja.
Itu bagian eternit ataupun atapnya.
Pada Senin siang 20 November.
Karena bayangkan kondisi kita.
Kami akan ajak Anda berbincang dengan perencana keuangan Advisors Alliance Group Indonesia, Andi Nugroho.
Prinsipnya kami dari rumah sakit.
Ya, bukan lawan sama SMA nya karena kita mending lawan level atas kita.
Ya tapi gue juga kalau misalnya ditanya ya klub apa ya, klub sekolah dari Tanjung Priuk.
Yang menyadari bahwa anak itu mempunyai kebutuhan khusus.
Akan semakin banyak masyarakat yang menggunakan sepeda sebagai alat transportasi sehari-hari.
Dan dua orang meninggal, satu orang masih hidup pada waktu itu.
Jadi walaupun nggak digaji, kita juga masih punya pride gitu kan.
Di kondisi-kondisi khusus, di kondisi-kondisi tertentu itu pasti tidak cukup hanya dengan terapi spiritual.
Bisnis souvenir disebutnya menjanjikan dan cocok untuk mengisi waktu setelah pensiun.
Yang selama ini di atasnya Fed Fund Rate.
Di antaranya, mengurangi risiko infeksi saluran kemih.
Ketika api kecil timbul.
Madura yang berjajar di Jalan Sambas, Jakarta Selatan. Tuh, asapnya ngepul banget nih. Ini wangi.
Berarti lu pindah dari yang klub Papalu ke yang Tanago itu kapan tuh berarti?
Karena bagaimanapun juga koalisi itu dibangun.
Udah cukup ini dulu.
Nah, nanti setelah kita, maksudnya saya berada di sebelah pinggiran, itu baru keterasa kedutan tersebut seperti itu.
Jumat 7 Mei, kawasan Pasar Baru, Dewi Sartika, dan Kepatihan tampak ramai.
Dan menggunakan ikan roa asap hingga pisang goreng yang dibuat dengan adonan resep sendiri.
Dan secara psikologi juga kita tahu mana yang menjadi prioritas.
Kepiawaian meramu aneka minuman rempah didapat Mbah Jo dari sejumlah buku herbal yang dibacanya sejak tahun 19.
Enggak, saya kuliah di manajemen aja.
Dan ini semua tumpukan-tumpukannya itu ya.
Main. Sorry to say loh ya.
Ini dari sini, ini kalau sampai yang ini gagal, menggumpal, nggak enak.
Dan tidak kenal lelah.
Diskominfo juga dengan Ombudsman ya, karena kita juga harus tahu mana informasi-informasi yang memang bisa diakses oleh publik dan mana yang dikecualikan gitu ya.
Ayo kita perbanyak ibadah.
Otomatis energi yang dikeluarkan akan lebih hemat.
Mengecek kartu keluarga yang bersangkutan itu sudah 1 tahun belum.
Dan juga ada fenomena bansos yang juga bisa lebih tepat sasaran tentunya.
Ya, mereka rata-rata juga bekerja di sektor pertanian.
Habis itu sampai dia bisa nafas kembali gitu ya.
Jadi kalau ada nyamuk Aedes aegypti menggigit orang yang sedang sakit demam berdarah,
Indonesian Modest Fashion Week ini tentang apa dan mengapa.
Pembangunan permukiman di wilayah Cipaganti sebagai
Selain persaingan semakin ketat, Agus juga sudah memecahkan rekor nasional.
Suaminya mencoba bangkit dengan memanfaatkan beragam jenis daun-daunan yang ada di sekitar.
Baik, ini kita bicara dulu yang normalnya ya.
Jadi fungsinya tuh ini.
Atmosfer kompetisi sepak bola kita ini yang terbaik di Asia Tenggara untuk sisi.
53, di mana warna oranye ini artinya tidak sehat untuk kelompok sensitif.
Merupakan belanja pemerintah pusat.
Bisa saja ini hal yang ketiga ini adalah beliau mau menunjukkan kenetralannya, mau menunjukkan ketidakberpihakannya.
Karena ketika Pak Presiden SBY memberikan gelar pahlawan nasional dan ada Undang-Undang 20 2009 yang memberi syarat setia kepada bangsa dan negara, tidak pernah dihukum dan sebagainya.
Di mana saya pernah menimba ilmu di sana.
Jadi si makanan itu selalu berlebih.
Kita jangan berpikir kayak long apa.
Rencananya sedang diproses persetujuan oleh Pak Menteri, kemudian juga ada di Trans Sumatera dari ruasnya Hutama Karya.
Dan beralih memakai pupuk organik.
Yaitu kita keluar dari zona nyaman kita.
Para pengungsi masih membutuhkan bantuan makanan, obat-obatan, pakaian, selimut, peralatan bayi.
Kacang akan dimasukkan ke dalam mesin putar selama 10 hingga 15 menit atau hingga tidak ada minyak yang menetes.
Satu tim di kabinet.
Salah satunya yang mendapatkan vaksinasi booster ini.
Dan banyak dipegang sama perbankan.
Jangan mau melakukan sendiri.
Iya, mencari ikan basah yang nyari dia, ikan keringan kita yang masar-masarin kayak gitu.
Itu yang kita program ke depan agar masyarakat umum lebih paham lagi tentang hal-hal yang mana yang tidak bisa dilakukan untuk kita berbicara di sini masalah kucing ya.
Dan dinyatakan meninggal di perairan di daerah Bali.
Pihak pesantren tidak mematok biaya.
Produser sekaligus presenter di beberapa program Kompas TV.
Ke Amerika pertama kali waktu itu gimana, Cel?
Spons Eva lembaran dibagi berdasarkan model sandal, kemudian dipotong berdasarkan ukuran.
Untuk kaum muda pada umumnya yang saat ini mungkin urbanisasi ya.
Nah, mereka barangkali kurang beruntung.
Menentukan pilihan setelah mendengarkan.
Opak ladu atau langgeng seduluran ini menjadi salah satu dari beberapa kudapan khas Kota Kediri.
Kini sungai yang dulunya kotor menjadi bersih dan terawat.
Karena ketika bicara itu namanya etika juga.
Kemudian juga ketika demand turun.
Itulah yang biasa dilakukan di Suriah, di Afghanistan.
Rumah Singgah Klo juga bekerja sama dengan Transpet.
Setelah dia bisa masuk juga gayanya itu aneh aja.
Satunya adalah dengan melakukan kegiatan orientasi pada tenaga kesehatan.
Kalau saya bilang dia diupload di beberapa sosial media dengan data-data yang minim, bukan seperti itu.
Terus juga kami lihat juga vaksinasi ini kelihatannya ada beberapa daerah yang sampai bergerumul.
Yang diinisiasi oleh Kang Rohman Gumilar.
Pengelolaan perikanan yang berkelanjutan penting untuk melestarikan apa yang disebut sebagai.
Sebenarnya kalau ada pasien yang kita curigai.
Sama seperti pemilu-pemilu di beberapa periode yang lalu.
Kondisinya hari ini dari pantauan Anda,
Sekitar 50 sampai 60% dari harga baru.
RW juga akan lebih bagus lagi jika ada surat kepemilikan rumah seperti itu.
Mengobati hewan yang sakit, perluasan rumah singgah, hingga menggaji karyawan yang mencapai 40 orang.
39 orang. Saat ini,
Rabu siang, tim Direktorat Tindak Pidana Ekonomi Khusus.
Uniknya, meskipun tempat ibadah agama Buddha,
Atau ada salah persepsi soal subsidi itu.
Saya kalau ketemu calon founder biasanya anak-anak kuliahan atau anak muda gitu.
Daripada merupakan kebutuhan utama bagi semua orang.
Untuk dapat menjajal permainan di Sport Theme Park ini, Anda perlu membayar tiket masuk Rp30.000 pada hari biasa.
Gagasan orang untuk bisa masuk ke dalam pilkada.
WNBL, dan seterusnya, dan seterusnya, dan bergulir lah dari sana gitu.
Jadi kan papa punya tiga orang.
Aman. Namun mirisnya akhir-akhir ini banyak anak harus terenggut nyawanya akibat perbuatan orang tua.
Hukum tidak bicara asumsi ataupun opini.
Dan kemudian itu tidak bisa dilakukan oleh bawahannya yang kebanyakan memang senior.
Karena tadi kalau nanti hitungannya Jawa sebenarnya masuknya sore dan lain.
Nilai. Tapi ini baru tahap-tahap awal.
Pemerintah berupaya mendapatkan pengecualian jurnalisme dan berupaya menyeimbangkan kepentingan publik.
Seperti misalnya bidang pekerjaan yang akan menghilang.
Seluruh proses kehati-hatian dan transparansi.
Gimana cara kita memaksimalkan manggung di Sydney yang pertama kali ini.
Ini kira-kira kalau dari atas ke bawah, kostum ini ada maknanya atau artinya nggak?
Tak hanya dikecam warga plus 62, video Ria Ricis ini bahkan mendapat sorotan media asing.
6 ya. Nah, kalau itu sudah diimplementasikan secara masif generasi 6-nya ya, 6G networks-nya.
Ini kan tadi katakan bahwa untuk pilihan modelnya juga harus sesuaikan dengan spring summer ya Bang.
Dan petani mendapatkan bagian yang bahkan tidak mencukupi untuk menutup biaya produksi.
Ya, saya setuju dengan apa yang dikatakan oleh Bapak Kapolri, Pak Listyo Sigit.
Terutama untuk Pres 2024. Baik, jadi memang apa yang disampaikan oleh Ibu Mega itu mengacu kepada
Daripada lembaga eksekutif maupun.
Itu ada 93 pelajar yang sedang magang di Israel di salah satu institut pertanian.
Aku dibawa ke Jurnas sama pelatihnya.
Ke neneknya. Setiap pagi,
Berawal dari menjajakan makanan kepada orang tua murid yang berada di sekolah anaknya.
Makanya saya sempat kabur juga dari pondok itu.
Yang aku tahu sih CPR itu kayak menekan dadanya, di push, push, push, push.
Dalam keterangan tertulis, pihak BCA menjelaskan.
Misalnya kalau kita minum susu probiotik.
Kalau kita nggak masukin karbo pada saat sahur,
Orang takut untuk menjual barang ilegal.
Nah, bagaimana nih sikap kita sebagai keluarga untuk dapat bisa memahami begitu ya dan juga mengenali perubahan mental dari lansia.
Untuk menerapkan larangan menyeluruh terhadap orang-orang dari negara-negara.
Semoga Satu Indonesia Award bisa menjadi jembatan bagi kami, para kaum milenial.
Tujuannya untuk meningkatkan kapasitas danau.
Akan memicu dari aksi-aksi yang lain. Ini menjadi sebuah trigger.
Lalu uninstall semua aplikasi mobile banking.
Tidak boleh merubah, tidak boleh membangun, tidak boleh atau melakukan kegiatan-kegiatan apa pun.
Kemudian di bagian bawah lagi, di bagian bawah abdomen ini ada yang namanya serkus.
Pas sampainya di gang, kedapatan anak saya udah berdarah-darah kepalanya gitu.
Perfilman ya semoga.
Desi Aritonang, Yudhistira Satria, Jakarta.
Mujib memilih untuk mengolah lahan dengan membudidayakan berbagai tanaman holtikultura.
Dunia usaha juga berharap tentunya terciptanya kondisi yang damai dan kondusif.
Suami kebetulan lagi sakit.
Baik yang berwolbachia ataupun tidak berwolbachia.
Karena di situ beberapa kepala daerah juga melakukan inovasi-inovasi gitu.
Maka 1% saja anggota masyarakat Indonesia yang miskin.
Jadi kita sudah, karena kita sering kerja kayak gini, kita bisa lihat sendiri.
Yesus akan datang kembali untuk menghakimi mereka yang hidup dan yang mati.
Karena dari swasta ke negeri biasanya kalau anak anak swasta tuh agak susah juga ya pindah ke negeri.
Sebenarnya pada saat kita menetapkan sempadan danau ini banyak gejolak, Pak.
Cuman mengandalkan pendapatan dari suami.
Kita bukan seorang juri.
Jadi upaya itu, skenario itu mungkin akan kita terus lanjutkan.
Belanjaan tuh kadang-kadang nggak ada gitu.
Yang mau pakai silakan, yang tidak pakai juga silakan.
Soal yang diberikan dari UI sendiri adalah yang lewat jalur mandiri tadi.
Dan juga green anaconda yang berukuran lebih besar.
Sedangkan alumni sendiri itu sangat terbuka apabila memang kita harus berkontribusi untuk membuat beasiswa bagi adik-adik kita.
Ada beberapa pedagang di sini yang melakukan penjualan dengan harga yang cukup bervariasi.
Memang benar-benar ada jejaknya gitu loh.
Yang sempat retak dan juga beberapa rumah sakit, rumah sakit Dok 2, rumah sakit Profita.
Itu untuk suku bunga dikatakan ongoing increase.
Kita bentuk kematangan dan pengalaman itu sambil jalan.
Anda juga bisa sambil berkuliner di sekitar Pasar Lenteng Agung ini.
Berbagai kejadian mengenaskan di rumah tangga dan lingkungan sekitar terjadi dalam beberapa pekan terakhir.
Tingginya kasus COVID-19 menjadi salah satu alasan pemerintah.
Insomnia pada lansia tidak dapat dianggap sepele.
Misalnya kemarin tadi sudah disebutkan soal kejahatan narkoba.
Yang perlu dijadikan sebagai bahan pertimbangan dalam menentukan komposisi kabinet.
Karena sambil merasa udara yang dingin, melihat pemandangan yang indah.
Bersama sang istri, ia terus merawat anggrek untuk dilestarikan dan dikembalikan ke hutan.
Presiden meminta saya hadir menjelaskan ke DPR dengan sejelas-jelasnya.
Karena kita tidak punya dana khusus atau operasional khusus.
Nah, dalam hal ini tentu harus ada pemeriksaan psikologis lengkap untuk mengetahui kondisi psikologi.
Tapi kalau kita bicara dari kacamata KPAI, sebenarnya apa yang membuat anak ini rawan mengalami kekerasan di lingkungan pesantren?
Ternyata banyak yang suka gitu.
Nah, ini ikan mujair seperti ini.
Ya berdua ini yang ganti-gantian sih.
Untuk mengantar mereka ke
Lalu kemudian juga jangankan jauh ke masyarakat.
Idealnya anak diasuh dan dididik orang tua yang lengkap.
Nah, ketika kita bicara pada pendidiknya atau gurunya, saya mau bercerita pengalaman saja.
Tuh yang sekarang lagi terbakar tuh.
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual.
Berikut pernyataan kuasa hukum Ferdy Sambo, Rasamala Aritonang dalam program CNN Indonesia Newsroom.
Dan sudah memiliki itinerary tertentu.
Apa kelebihan mereka dan apa kekurangan kelemahan mereka.
Pengemudi juga tidak boleh menyalakan lampu hazard.
Kalau yang ngedukung sih pasti orang tua sih.
Kemangnya itu Kemang yang di antara Kemang Raya sama Antasari.
Tapi jangan grup yang ada Persis Solo di sana.
Baginya, bisnis yang sejak awal didirikan di Kampung Ketanen ini begitu membawa berkah buat dirinya.
Kita juga udah harus tahu kan pokok apa yang
Ditanamkan rasa kepedulian untuk menjaga kebersihan dan kelestarian lingkungan.
Tapi saya percaya ada beberapa partai yang masih bisa diharapkan untuk membangun demokrasi kita melalui jalan oposisi.
Tentunya ada celah yang mungkin bisa menjadi pelajaran untuk ke final nanti.
Oh iya, tanah liat harus didiamkan terlebih dahulu selama beberapa hari agar padat dan tidak ambyar ketika dibentuk. Candi Borobudur.
Oleh kayak Hawks, Borneo, Satya Wacana, Pasifik gitu.
Kalau kemarin itu kan intensitasnya sampai 6 ya.
Lalu kita ngatur nih gimana caranya untuk mencapai budget ke destinasi itu.
Kemudian juga kita bicara dengan masuknya arus modal karena penguatan rupiah.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Kira-kira setiap pentas itu upah untuk penari itu seberapa besar sih?
Kalau misal nanti Pak Prabowo misal diketok sebagai presiden terpilih oleh penyelenggara pemilu, oleh KPU.
Apalagi waktu COVID.
Mbak, ini sudah lagu lama kalau menurut saya dan memang sudah menjadi modus operandi.
Di mana pun atau yang non muslim, oh, kita bersiap berbuat baik di dunia.
Kalau Mbak Saskia nih, apa yang diambil?
Telah menimbulkan kekhawatiran mengenai pengelolaan perikanan yang berkelanjutan.
Kenapa? Ya demi keadilan gitu ya, juga untuk mencegah.
Saat ini, kebanyakan klien Araji dan timnya adalah perusahaan dan orang-orang yang mempunyai produk jualan.
keruganan dari sudah meninggal
Atau 3 kemasan besar makanan kucing kering dan 40 kg kepala ayam.
Makan di sini. Cara ngasih makannya gimana? Nih lihat ya. Ayo Mas, dipanggil. Nah, langsung pada
Yang secara tiba-tiba gitu ya.
Pemulihan, dan lain-lain sebagainya.
Pertolongan yang luar biasa, ya nggak ya?
Dan ini kan dampaknya bukan sales promotion.
Jangan hanya fokus bicara politik dinasti.
Dengan selang waktu kurang lebih 20 tahun.
Ia pernah menjadi jurnalis SCTV dan TV One.
Hati-hati mereka yang menderita tekanan darah tinggi.
Penjelasan dari Dr. Brad Clark, dosen senior ilmu lingkungan dan kimia analitik di Universitas Melbourne.
Anggota dewan di kawasan Kalibata, Jakarta Selatan.
Lu apa maksudnya?
Dan kerak-kerak membandel pun mulai rontok.
Harganya pun terbilang murah dan bervariasi.
Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.
Ini mungkin bisa jadi bahan acuan juga bagi pemerintah agar tidak lengah meskipun vaksinasi sudah dilakukan ya Dea ya.
Menjadi sharing revenue atau pembagian pendapatan.
Untuk memungkinkan arus informasi yang bebas melalui media.
Kita bisa menggunakan banyak sumber.
Pemerintah harus memberikan edukasi serta fasilitas penguburan bangkai.
Tapi anak perempuan semua nih, Pak. 6, Ya. Banyak nih.
Tak pikir dimasukin sama itunya.
Nah, sehingga saya lihat Bank Indonesia juga udah antisipasi nih dengan tidak naikin suku bunga.
Ada tumpukan sampah di bawahnya air memang rawa masih.
Seperti drama tak berkesudahan.
Selama berpuasa tubuh tidak ternutrisi selama 14 jam.
Namun yang perlu diantisipasi ataupun perlu diwaspadai adalah.
Tetapi ini sudah dibicarakan jauh-jauh hari.
Saya pernah istilahnya nyantri di sana.
Kita cuma bisa berencana aja, nggak tahu ke depannya gimana.
Yang tajam di antara kita.
Polisi pun mengamankan dua orang tersangka.
Cerita tentang para lelaki penjaga tradisi.
Ketika insulin itu benar-benar rendah sekali.
Nah, mereka merespon aturan aturan seperti yang tadi Akram dan Sarah sebutkan.
Yang di bawah 9 tahun itu bagaimana?
Namun disangrai menggunakan pasir.

Yang lain sebetulnya tadi sudah disebut juga tifoid gitu juga bisa disebabkan.
Tentu luka-luka sejarah yang tersisa itu harus diselesaikan dengan sebaik-baiknya.
Kesehatan dan jiwa ini dua hal yang paling penting.
Sampai yang ekstrim tuh yang benar-benar nggak ada nilainya kayak sampah gitu.
Kalau untuk kepala ayam dibagi dua.
Yang ketiga, Rifana, kami akan melihat ada proses.
Juga bisa terkena risiko ini.
Ada yang dari Malaysia, ada juga yang dari
Dari 5 kolam tanah yang dimiliki Dias Ismawan,
Dari Kepolisian, Satpol PP, dan Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Jika dulu harga indukan umur 13 minggu di harga Rp60.000, kini menjadi Rp93.000.
Saat sudah dipakai chip, kenapa dulu data di magnetic stripe itu kurang aman?
Adalah bagian daripada koalisi pemerintah.
Mei itulah adalah bulan terakhir transisi untuk musim kemarau.
Untuk mengambil daftar pertanyaan dari fishbowl.
Dan yang gak kalah penting lagi adalah ini.
Patterson mengatakan kepada ABC bahwa keputusan itu ada di tangan pemerintah.
Seperti inilah suasana lokasi parkir kendaraan.
Baik genting, bata ekspos maupun bata bangunan yang sudah kering.
Jadi kita tahu kepentingan apa yang sedang bermain di sini.
Nonton ah gitu kan. Sekarang mah kayaknya gak ada deh.
Bukan versi final dari kasus ini.
Itu kalau untuk produksinya lumayan lumayan.
Makanya kita mau lihat ini, apakah PDIP berani.
Pak, apa sih yang susah, Pak?
Paling kuat, paling powerful, dan juga penuh dengan kepercayaan memberikan keberuntungan.
Kekuasaan yang secara terstruktur, sistematis, dan masif.
Di tahun 2023 ini.
Hal yang tentu menjadi tantangan yang harus diperjuangkan.
Kita juga di Raw ini yang memang ya bentuknya creative house ya.
Tapi dibagi-bagikan di depan istana kan gitu ya.
Kontribusi Lester Prosper sebenarnya bagi timnas kita.
Yang akan jadi masalah adalah.
Karena tadi juga lengger selain sebagai hiburan, sarana hiburan juga sarana berdoa.
Nah, hanya saya ada ya mungkin kedua cetak baliho sebantu sama tim sukses saya ada uang bensin.
Dari kecil emang aku udah dreaming of becoming a part of big choirs.
Jadi dari para pengurus.
Untuk bisa mendaftar dan melunasi ongkos naik haji.
Sudah membentuk tim verifikasi faktual.
Jadi bakso di sini ini yang menurut saya paling menarik adalah
Buat sholat, buat zikir, buat puasa.
Bagus banget lah, udah cukup lah gitu kan sebenarnya.
Dengan harga mulai Rp20.000 hingga Rp35.000 per porsi.
Perempuan 30 tahun ini merupakan pebisnis wanita yang memulai usahanya sejak di bangku kuliah pada tahun 2004.
Kini Kota Batu telah silih berganti wali kota.
Saya yakin Pak Jokowi sebagai pimpinan tertinggi saat sekarang gitu ya, dengan bulan Oktober tentunya Kadin selalu akan berkolaborasi.
Freddy sayangnya kan cuma setahun doang kan.
Melalui Perpres nggak bisa ya, Mas?
Ini sejajar atau rata-rata air.
Namun hingga hari ini kami juga mengupayakan berbagai bantuan dari alumni dan lain sebagainya, itu masih tersisa kisaran 93 mahasiswa yang masih terancam tidak bisa kuliah.
Disertai dengan kilat dan petir, serta angin kencang dan hujan es.
Lagi. Jadi itu tidak boleh diubah.
Itu punya potensi kehilangan loyalis Jokowi non pdi Perjuangan.
Ketika misalkan nanti Prabowo berrekonsiliasi dengan Megawati, PDIP.
Normal kita udah harus hati-hati dan sebaiknya berkonsultasi dengan dokter.
Bahan yang sudah kering akan lebih kaku dan tebal pada permukaannya.
Dan ini sama juga saya kira Kapolri sekarang juga satu Kapolri yang melompat cukup jauh.
Dan omsetnya pasca deklarasi Capres-Cawapres mencapai ratusan juta rupiah per bulannya.
Salah satunya mungkin juga bergabung dengan kelompok paduan suara.
Apakah ini juga ada termasuk pola asuh di dalamnya gitu?
Oke, nah Mas, ini kan kita sedang berbicara mengenai ada kayak mitos-mitos gitu ya.
Kemungkinan seperti hari ini, itu di Jabodetabek sudah tidak lagi.
Yuhu, menikmati pemandangan dan juga suasana pelabuhan sudah ya.
Itu kan tentunya sangat membahayakan juga.
Rasanya ya hatinya jadi tenang, jadi damai, rasanya lebih fresh.
Bisa tarik more Indonesians untuk kerja bareng sama kita.
Oleh masyarakat bahwa masyarakat sudah.
Bahkan idealnya dia akan dipantau surveillance selama 1 kali 24.
Pembunuhan Brigadir Yosua ini.
Pemuda yang akrab disapa Daden ini telah menorehkan segudang prestasi.
Anak anak dibimbing Kang Gugum berkreasi membuat beragam bentuk sesuai keinginan mereka. Survei.
Dan atau mungkin bagaimana menyaring permintaan itu sendiri sebelumnya?
Pertemuan dua tulang di sini.
Panas, nah itu dia masih bisa dibentuk-bentuk. Ini aja sudah terlalu lunak ini sebenarnya. Habis lama-lama. Supaya
Semacam ini begitu ya kepada KPK tentunya.
Kan baru terbatas 12 kereta.
Yang menyatakan menilai kinerja pemerintah positif.
Khususnya di LSD atau di bagian gardannya supaya roda kanan dan kiri itu dapat berputar secara
Komunitas tidak akan pernah bisa besar atau ini banyak.
Beda dengan 10 tahun lalu gitu, di mana TBM pun masih menjadi sesuatu yang asing gitu.
Tapi kalau mereka yang pas pada saat ada masalah itu yang agak susah.
Kalau bisa ya.
Baik, kami akan terus memantau proses pembukuan NIK KTP Jakarta.
Jadi yang paling baik adalah Permendag ini ditunda supaya impor legal tetap bisa berjalan.
Di mana 4.000 makanan tersebut telah mencegah terjadinya potensi kerugian 50 juta bagi para pelaku usaha jika makanannya terbuang sia-sia.
Juga dipungut biaya sebesar Rp100.000.
Sementara umat Muslim menggelar roah gubuk.
Dan setelah itu umur yang dibolehkan untuk berangkat ibadah haji umur 65 tahun ke bawah.
Kita meditasi dulu ya, meditasi singkat. Oke, boleh.
Pencarian korban erupsi Gunung Marapi di Kabupaten Agam, Sumatera Barat masih terus dilakukan.
Mereka tuh bahkan kolaps ya, masak bareng itu salah satu bentuk gimmick politik yang menarik dengan nasi goreng.
Jadi dari sini saya melihat bahwa di tahun ini ada satu bintang yang lagi bersinar terang.
Aku udah join choir dari sejak aku kecil banget ya, dari umur 7 tahun.
Hasilnya, Aprilia Manganang dipastikan berjenis kelamin laki-laki.
Melakukan komentator dan segala macam ya.
Lain keluhannya, lain pula isian rempahnya.
Ya harapannya sih mereka bisa step up juga kayak Yuda DKK tahun lalu gitu.
Ya, pemerintah melalui Menteri Pendayagunaan Aparatur Sipil Negara dan Reformasi Birokrasi atau PAN-RB.
Moga-moga ini bisa ya, karena masih ada beberapa waktu.
Itu kan dipukul dengan tong, diduga ada pemukulan dengan satu benda, kemudian mengenai leher si korban.
Kita akhirnya mengetahui tanggal pelaksanaan referendum Voice to Parliament.
Perlu diingat bahwa para perekrut melihat.
Masyur digunakan sebagai obat dan bahan kosmetik. Dalam perkembangannya, aloe vera bisa dimanfaatkan.
Nyatanya hal itu tidak benar.
Namun sesampai di atas, rasa lelah akan sirna saat melihat keindahan alam pantai, bukit, dan sirkuit di kawasan Mandalika.
Sehingga otak kita fatigue, terakumulasi zat-zat yang merangsang produksi serotonin.
Kami tarik hingga menutupi seluruh permukaan sesek bambu. Uniknya, meski ditarik hingga dua
Sehingga kalau dipakai oleh telekomunikasi itu.
Tetapi juga melibatkan berbagai pihak.
Karena pembatasan aktivitas masyarakat, tak ada aktivitas yang bisa dilakukan di rumah koran.
Perlukah negara meminta maaf kepada Bung Karno dan keluarganya?
Untuk festivalnya yang tanggal 2 dan tanggal 3 itu.
Di sisi lain, PDI Perjuangan mendesak negara meminta maaf kepada Soekarno dan keluarganya sebagai upaya rehabilitasi nama baik sang proklamator.
Jadi kalau dari sisi perusahaan yang berubah adalah dari perusahaan publik menjadi perusahaan.
Pertarungan hari ini adalah ke mana arah.
Menurutnya siaran digital memiliki kualitas gambar yang lebih baik dibandingkan dengan TV analog.
Bertanggung jawab kepada 4 atau 5 TPS.
Di depan Gedung Nusantara 3 yang menjadi salah satu tempat berkumpulnya.
Senilai 4,4 juta dolar di Sydney Barat.
Joey Maloney, wakil direktur dari program kebijakan ekonomi Grafton Institute, mengatakan.
Kampung ini juga dikenal dengan stigma negatif, kriminalitas, kumuh, dan sangat padat.
Terus ditawarin, mau nggak kamu masuk tentara, bilang gitu.
Di mana misalnya ada beberapa stand-stand dan ada makanan dari berbagai negara juga.
Soal perkara batas usia capres-cawapres sebagai cahaya dalam kegelapan.
Dua anak ini sekarang sedang menjalani proses deradikalisasi oleh BNPT.
Yang berada di Rumah Sakit Siloam, kawasan Semanggi, Jakarta Selatan.
Oleh karena itu, kalau kejaksaan mengambil keputusan untuk segera menahan, itu lebih menyempurnakan penegak hukum yang sudah dicontohkan oleh.
Karena mereka itu adalah sama-sama mengandung unsur tanah dan mereka merupakan gudang.
Ketika hanya dengan pendekatan medis itu sama sekali belum menyelesaikan masalah.
Awal menjalankan bisnis, ketiganya terkendala.
Artinya kita mengubah dari barongsai penampilan, kemudian sekarang mereka menjadi barongsai prestasi.
Saya milih yang sesuai dengan kantong mahasiswa aja.
Di antaranya sebagai pendaur ulang nutrisi.
Barangkali ya si data itu masuk misalnya tadi bagus tuh ke ombudsman.
Jamaludin juga giat melakukan edukasi terhadap petani muda di desa Kanreapia.
Klinik dan makanan aja. Kadang-kadang owner juga, "Dok, di sini nggak bisa nitip, dok, di sini nggak bisa mandi," gitu.
Nggak mendukung gitu kan sekolahnya.
Kelima, aplikasi Red biasanya akan meminta izin untuk mengakses gadget Anda.
Yang menjadi korban atau dikorbankan adalah ASN yang ada di Kemendikbud.
Karena memang kita tidak bisa membeli waktu.
Terima kasih Mbak Prita Gozi atas bincang-bincangnya pagi hari ini di CNN Indonesia Bisnis dan Referensi.
Kuah laksa dibuat dari santan, kayu manis, bunga lawang, dan tentunya bubuk kari khas India.
Apa yang sudah disampaikan oleh Presiden.
Mereka tanpa tes, hanya di semacam background checking aja, mereka otomatis nanti diterima gitu.
Di sisi lain. Misalnya pengikisan permukaan tanah di mana lumpurnya itu akan masuk ke danau.
Yang di sana ada rekomendasi dan banyak rekomendasi.
Gini deh, ada nggak yang pernah
Terima kasih untuk perbincangannya pagi ini.
Karena ada kasus kelangkaan ini kan terjadi dalam.
CNN Indonesia meraih dua penghargaan dalam ajang Bikoms 2022.
Jadi nanti data kependudukannya, statusnya itu berubah menjadi laki-laki.
Berinteraksi dengan alam pun sangat jarang.
Penyakit paling umum yang biasa ditularkan kecoa adalah diare.
Yang dia menganggap adalah, oh iya, saya sudah di titik tertinggi.
Racikan pupuk organik harus didiamkan.
Ketua Dewan Komisioner OJK Mahendra Siregar mengatakan PT Inclusive Finance Group atau Dana Cita.
Karena Ibu Juli dibilangnya Ketua PPLN Sydney.
Oke, Mas Ridwan, ada kelemahan sistem berarti ya.
Tadi Anda juga sudah menyebut dari sisi operasional ini sebenarnya belum sempurna.
Maksudnya mengingatkan agar TNI dan Polri itu netral begitu ya.
Karena pelaku ini, pelaku bom bunuh diri ini masuk kategori merah, gagal di.
Ingin media itu ada partisipasi gitu.
Dan kenapa kita harus segera transisi itu?
Namun, berangkat dari pengalamannya yang hanya sebagai lulusan SD.
Belokin setir satu putaran. Nanti kita perlu.
Kita bekerja sama dengan PKBM.
Di sana? Ya, baik. Memang situasi di sini, saya sendiri juga sedang berada di masih wilayah Rumah Sakit Indonesia.
Rumah koran yang didirikan Jamal sudah menuai berbagai penghargaan dari pemerintah dan perusahaan swasta.
Kalau sekarang kita banjirnya bisa sampai beberapa bulan, Pak.
Jadi total sebetulnya dalam satu hari asupan cairan tidak ada masalah.
Seperti apa perubahan yang Mas rasakan?
Sejauh saya memandang, Kampung Muka disesaki kontrakan dua lantai berbahan kayu triplek.
sedangkan satu ratus enam puluh delapan orang dilantari while searching condor ke lieutenant general khojip khoo
Tapi Pro Handles telat juga ya.
Itu yang akan dorong saham untuk naik lebih tinggi lagi.
Kita bantu promosi ya.
Untuk bahan yang kami gunakan ini.
Dapur Haji Embarkasi Jakarta Bekasi Provinsi Jawa Barat setiap hari menyiapkan ribuan paket makanan bagi para jemaah calon haji.
Tadi sudah saya sempat utarakan mengenai ekspor gula India terkait dengan inflasi, El Nino, kebutuhan dalam negeri, dan penurunan produksi di India sendiri.
Akan kita ketahui bersama, sudah bergabung Ade Patmo Sarwono, Duta Besar Republik Indonesia untuk Yordania dan juga Palestina.
Ya, penyajiannya juga unik, nggak seperti biasanya. Gitu.
Karena dia hanya membaca dua putusan.
Akhirnya cara terakhir itu.
Kalau menurut saya ya Mbak ya, waktu untuk melakukan uji coba dengan mengangkut penumpang kemarin.
Warung kopi yang buka sejak pukul 7 pagi hingga 10 malam ini menyuguhkan berbagai pilihan hidangan untuk para pelanggannya.
Dia punya peluang untuk punya pengaturan yang.
Terletak di kota Tondano, Kabupaten Minahasa,
Rumah Kenzi berada di dalam sebuah gang sempit di permukiman padat penduduk.
Terutama yang tadinya tidak mengenal digital.
Kemudian yang kedua, konsekuensi moralnya.
Ini berarti tumbuhannya akan diapakan apa?
Pertalite dan juga solar kemarin.
Diketahui, angka 150 hingga 200 masuk dalam kategori tidak sehat.
Lalat itu mungkin dia membawa kuman salmonella yang ada di bangkai tersebut.
Tapi ada loh ternyata orang-orang yang berada di balik layar untuk memastikan gamenya berjalan dengan lancar dan bermainnya tetap seru.
Ini sudah setiap saat kita berikan bantuan.
Tak sedikit juga yang membuang koran-korannya.
Kalau tadi bumi aslinya bawaan ada diam ya toh.
Dan bantuan alat berat segera datang untuk menggali timbunan tanah yang tebal.
Beragam apresiasi pernah Rohman raih.
nah sejauh ini koordinatnya ini memang tidak memungkinkan dan ini memang keberadaannya persis di tengah tengah rel jadi di jepit kiri kanannya itu rel
Jadi sebenarnya Indonesia Now ini.
Jadi biar nggak terus minta makan, minta ngemil gitu.
Komunitas, maupun berbagai elemen masyarakat dan lintas sektoral.
Challenge-nya adalah ini lumayan berat gitu.
Lalu agar kuat dan awet, benang jahit dirangkap hingga 8 kali.
Namun, ketika diajarkan mengolah lahan oleh Mujib,
Ya, selamat pagi. Hari ini saya berada di Pasar Triwindu di Bantul, Yogyakarta.
Kalau kebetulan kalau tahun ini kayaknya belum ada kepastian ya.
Dengan menetapkan Muhammad Hatta.
Indonesia itu kan sebetulnya memiliki ciri khas dalam cara bermain ya.
Jadi itu tahun lalu ya, kira-kira kejadiannya bulan Juli sekitar summer tahun lalu.
Tapi lebih spesifikasi kepada simbol-simbol negara, Mbak.
Pantauan KBRI terhadap mereka bagaimana?
Kedua, ini kan akhirnya menjadi titik masuk terjadinya korupsi.
Sudah mulai dirancang, pembicaraan sudah banyak dilakukan.
Ancaman terhadap keberlangsungan masa depan Danau Tondano.
Ya, saya kira secerca harapan walaupun sangat tipis ya, karena masyarakat Gaza itu agak kecewa dengan gencatan 4 hari ini.
Platformnya Titipku itu sebagai marketplace.
Denyut nadi masyarakat.
Jadinya ya lebih bervariasi ya, Chan ya. Siapa aja bisa.
Wisatawan diwajibkan menukar uang asli dengan koin yang sudah disediakan oleh pihak pasar.
Karena letak dusun ini berada persis di kaki Gunung Sumbing.
Pengusaha makanan di Amerika Serikat, terutama yang tidak memiliki restoran atau tempat permanen.
Ternyata model Indonesia luar biasa dan jujur ya saya bilang ya.
Tersedianya fasilitas akses vaksin untuk masyarakat yang
Nah, yang kedua, misalnya regulasi soal gonta-ganti nama ini juga harusnya disiapkan oleh PSSI dan LIB, hingga kemudian kita tidak bingung dengan klub.
Siapa aja. Mereka pasti memiliki tantangan sendiri.
Kita harus memahami mereka bahwa mereka itu orang yang ditimpa masalah.
Mengatakan bahwa pasca gempa di sana warga masih mencoba untuk menyelamatkan diri dan masih menghimpun informasi terkini di sana di Jakarta, khususnya di tempat Anda saat ini.
Mengapa tidak kemudian skemanya adalah membenahi
Saya mau menambahkan bahwa kita harus mengaudit, mengkaji sekarang sistem kita ini baik atau tidak.
Dan disampaikan kepada masyarakat.
Kita buat asam laksa dan laksa lemak ya.
Jadi buat saya nggak perlu lagi nih nambah-nambahin sambal.
Semua ikan-ikan ini merupakan usaha budidaya yang dilakukan warga Kelurahan Jogoyudan.
Maka melalui kasus ini perlu kita galakkan kembali. Demikian.
Jadi, oh istimewa nih berarti cowoknya gitu.
Ini bertujuan agar saat proses mengukus, air tidak naik dan membuat kadar air pada tepung menjadi banyak.
Mereka menggunakan remote control untuk pengendali jarak jauh.
Gibran harus menunjukkan prestasi untuk melangkah ke jabatan kepala daerah selanjutnya.
Ataupun belajar main PES, jangan terlalu emosi.
Dari sisi transmisi, dari sisi receiver dan sebagainya.
Sampai ketemu di lapangan, kita foto dulu, Cel.
Secara barir psikologis beliau termasuk orang yang selama ini cukup kesatria ya untuk itu. Saya kira.
Punya stok untuk daging kerbaunya.
Ini subsidi BBM ini kan kebetulan ke kendaraan.
Resisten terdekat 9.400, Yuda.
Apakah kemudian IPW curiga bahwa polisi terkesan berpihak pada pensiunan Polri ini ketimbang pada korban?
Inilah warung sop janda yang tersohor dengan sengatan rasa pedasnya.
Tiap 2 bulan? Setiap satu bulan sekali. Tiap satu bulan.
Tidak bisa diterobos oleh birokrasi.
Jadi kadang anak-anak ini ingin menyayangi orang tua.
Jadi masih cukup jauh dari target.
Saya itu kan memang basic suaranya nggak gede.
Bagaimana untuk mengatasi peluang baru tadi tetap cuan dan aman nih untuk berhati-hati dalam hal itu?
Badan udah pakai lemak nih sebagai sumber tenaga.
Pusat Data Nasional ini dikelola Kemenkominfo dengan kerjasama dengan PT Telkom, BSSN, serta kementerian terkait.
Nah, setelah itu nanti kami di KPU Provinsi, KPU Kabupaten Kota akan melaksanakan sinkronisasi.
Meski tak mudah dan butuh kesabaran ekstra untuk mengajak warga desa membudidayakan aloe vera.
Beliau mengatakan bahwa tidak terlalu suka dengan konsep BLT ketika memberikan bantuan langsung secara tunai ke masyarakat.
Termasuk yang berada di kementeriannya sendiri.
Kalau penampilan dari Sintayong ataupun apa yang sudah dilakukan Sintayong terhadap timnas Indonesia ini sudah semakin baik, Bungkus.
Karena saya juga ada usaha kecil-kecilan di luar.
Jabatan-jabatan atau mengisi pekerjaan itu sendiri.
Ya. Seru, seru, seru, seru, seru.
Ini saatnya Kementerian Agama segera melahirkan regulasi bagi perlindungan.
Seperti apa proses pencariannya dan bagaimana mengolahnya?
Nah, sebenarnya itu nanti yang akan.
Usai dipipihkan dan dilebarkan, adonan akan dijemur di bawah sinar terik matahari langsung selama beberapa jam.
Karena Kak Sari ini menjadi satu-satunya ya, Bang.
Tadi berdasarkan informasi dari Ibu Siti Fatimah,
Sarana kereta yang dioperasikan baru 12, belum sampai total.
Pokoknya lu jadi leader aja buat kita.
Selain itu, ia juga menjadi kaisar pertama yang menuntut ilmu di luar negeri.
Awalnya mau buat YouTube itu, pertama pikirnya itu kayak mau buat memori gitu lah.
Atau ke sananya harus ada apa ya?
Scan Peduli Lindungi. Tadi saya udah ya. Permisi Pak, sudah scan ya Pak. Berikutnya kita masuk beli tiket.
Mengenai pola pengasuhan yang positif.
Jadi sampai tanggal 2 April baru dimulai pelonggaran.
Pernah, karena kadang udah mikir bahwa itu kayak mengganggu banget gitu.
Tak dapat dipungkiri, saat ini unggahan media sosial memang bisa mendatangkan uang.
Mungkin kita bisa melihat dari kerusakan penampang daripada pesawat itu sendiri di dalamnya.
Apa atau siapa mungkin yang diuntungkan?
Misalnya ada 4 tim kayak Hawks, Borneo, Satya Wacana, Pacific Caesar.
Saya tahu tanda-tandanya ini. Ya. Jadi
Seringkali yang membuat banyak pemain.
Ini polisi tertutup atau menghindar atau seperti apa?
Karena kita bacakan ya di TikTok apa di segala macam.
Pengamatan Anda mengapa bisa terjadi?
ada yang sering makannya paling telat ada jam delapan malam jam sembilan malam
Ini jenis orsidasenya Dendrobium mutabil, termasuk epipit.
Karena memang harus nyamar ini.
Di siang ini memang belum ada informasi.
Akurasi tes usap isotermal pun mencapai 95% ke atas.
Ya, kalau kita membaca dari perspektif komunikasi politik.
Itu yang paling perlu saya mengingatkan di sini.
Kapal selam ini diawaki 60 personel.
Penjualan di marketplace pun ramai di antaranya karena memberikan pilihan bagi para caleg untuk membayar melalui paylater.
Yang kedua, kita akui bahwa memang ada sedikit keberuntungan dalam hal ini.
Ini adalah pengulangan yang ketiga kalinya.
Untuk merakit komputer desktop bukanlah hal yang sulit.
Saya maaf, ada oknum-oknum tertentu yang mau nitip ya misalnya ya.
Nah, ketika mereka yang ingin idenya terekspresikan secara sebebas-bebasnya.
Makanya di tahun ini, di periode yang akan datang.
Sebaiknya kamu daripada diteruskan motor juga bahaya, masa depannya juga nggak baik, saya bilang gitu.
Tiga gereja diserang, satu Poltabes, lalu peledakan di Rusunawa itu juga menggunakan TATP.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tidak panik ketika di pressing, diserang habis-habisan.
Destinasi wisata di Magelang yang terkenal dengan keindahannya.
Atau bahkan memimpin sendiri kebaktian penghiburan gitu ya.
Karena perkebunan go green juga diangkat yang bisa menghasilkan sumber energi.
Yang dikeluarkan untuk Zionis Israel.
Jadi ada pakar politik, ada pakar survei juga.
Dan badan sungainya yang lebar menjadi pilihan paling masuk akal.
Oke, singkat saja, berbicara mengenai deteksi dini, kita harus menyadari bagaimana mengelola emosi.
Serta melewati hamparan sawah.
Dan pun tidak boleh masuk yang biasa, tapi masuk FP2.
Saya dengar sumber data.
Inilah dari Bitcoin yang melonjak hingga Ethereum yang bersinar.
Ya, semakin badan semakin enak buat zikir itu.
Ada rencana sih mungkin di awal tahun kali.
Dan angka ini merupakan angka kejadian yang terendah satu seprovinsi Daerah Istimewa Yogyakarta.
Bener-bener susah jaga waktunya.
Dan kemudian diplomasi bisa terjadi.
Yang saya, at least kalau bicara di komunitas yang saya layani, juga perlu biasakan gitu ya untuk lihat sebagai kematian.
Mereka hanya bisa menanyakan kabar atau sekedar bercengkrama.
Tapi itu yang banjir sih parah bener ya.
Sejak 24 Agustus, level PPKM Kota Bandung turun dari level 4 ke level 3.
Seperti misalnya di negara-negara Eropa kan begitu ya, kalau mau ke supermarket harus mengisi barcode atau harus punya surat begitu?
Data dari Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan atau KLHK pada 2021 menunjukkan.
Pemisahan minyak dari makanan ini bertujuan untuk mempertahankan tekstur makanan yang renyah dan memperpanjang usia simpan.
Atau oleh ya taruhlah Kementerian Agama bikin acara, bikin konten di channel mereka misalnya.
Pelibatan masyarakat yang cukup intensif.
Bagaimana menggambarkan situasinya, Diana?
Mas Ubed, ini menarik Anda mengatakan psikologi politik begitu.
Yang berbeda dengan lobster rempah di sini adalah tambahan bumbu tradisional khas Pangandaran.
Saya kira pembicaraan tentang porsi kabinet ini sudah dibicarakan dulu waktu koalisi ini akan dibentuk.
Ini jadi satu hal yang diapresiasi juga bahwa.
Dan tulang yang memberikan rasa gurih pada kuahnya.
Itu kayaknya dalam bentuk ini deh kalau gue lihat.

Tapi kan menyangka tidak sih bahwa jadi salah satu line up yang muncul di Touchdown Anda?
Indonesia itu untuk memilih pemain yang
Kita kos 5, masker, aman.
Polda Metro Jaya, juga dengan menyertakan bukti-bukti yang dimiliki oleh Polda Metro Jaya bagaimana proses perkara ini dilangsungkan.
Meyakinkan Pak Jokowi untuk menggandeng Gibran sebagai wakil presidennya.
Maka yang terjadi memang kemudian ada di antara mereka.
Keputusannya yang diambil oleh Kapolri adalah keputusan yang tepat.
Tetapi juga dari kesehatan reproduksi misalnya.
Nah, ketika tenang, ketika pulihlah kita masukkan pendekatan ruhiyah.
Pak Riris, kalau misalnya di Jogja sejak 2016 sampai sekarang,
Watchdog apa pun istilahnya ya Pak ya.
Tapi persoalan bagaimana menjelaskan kepada mereka.
Jadi oleh para ulama yang harus dipastikan.
Dalam berbagai atribut-atribut mereka.
Mereka saling berkomunikasi baik itu lewat musik ataupun lewat tarian gitu.
Atau misalkan kita tukar nomornya antar paslon.
Dan bagaimana pasokan obat-obatan dan juga alat-alat medis di sana?
Sehingga mereka tertarik untuk terus ikut dan tadi ada yang membawa teman mereka untuk sama-sama bisa mudik menggunakan fasilitas yang disediakan oleh Kementerian Perhubungan ini.
Menurut hitungan tim 02, selama 21 hari kampanye terbuka, tim Prabowo Gibran akan mendapatkan sekitar 7 kali kampanye.
Nah, gajinya ini selama ini memang sebenarnya kalau di beberapa daerah hasil penelitiannya itu sebenarnya tidak terlalu membebani pula gitu.
Di setiap alat pengisian BBM jenis Pertalite, Pertamax, Pertamina Dex, Dexlite, dan Solar.
Kali ini Pemkot Surabaya tidak membatasi jumlah pengunjung.
Tapi memang dengan mental yang cukup kuat, dengan tentunya disiplin yang tinggi, stamina yang bagus.
Jadi ini tadi saya tuang dikit aja udah bikin.
Petugas pemerintah mengatakan mereka sedang mempertimbangkan rekomendasi.
Bumbu rempah laksa yang sudah diolah dihaluskan bersama ebi.
Mudah mudahan setelah ini ada jawaban dari Kemendikbud ya.
Mereka tidak terkena devaluasi.
Saya pernah diberitahu oleh seorang aktivis.
Kemudian bumbu ditumis kembali, lalu dicampur dengan bumbu lainnya seperti kunyit, jinten, dan santan.
Salah satunya adalah Cahyana, warga Pemogan yang bekerja sebagai kusir dokar sejak 9 tahun silam.
Stok kita tersedia di awal Januari kurang lebih 20 ribu ton.
Pasca harga yang sudah dinaikkan.
Itulah yang banyak terjadi akhir-akhir ini.
Kalau di hari Sabtu Minggu itu bisa sampai 200 ekor. Kita terima kucing liar ya.
Selama menunggu bantuan datang, segera lakukan pertolongan pertama.
Kemudian web check-in.
Tapi kemudian mereka akhirnya menyerah dan lempar handuk, mengibarkan bendera putih karena tidak di maintenance dengan baik oleh pengelola kompetisi.
Baik, terakhir Mas Zainur, apakah Anda juga melihat di kepolisian sendiri ada tarik ulur, ada tekanan intervensi dari satu pihak yang ada di tubuh Polri?
Dinilai tetap dapat memberatkan mahasiswa dan orang tuanya.
Melebihi rata-rata kecepatan mendiang Eduardus.
Saya itu lagi di dalam sama suami.
Bapak sasarannya langsung dapur dan kamar mandi.
Tetap berlangsung hikmat dan penuh haru meski lokasi acara dikepung banjir.
Fund-fund gede ini akan rebalancing masuk ke equity lagi.
Komplikasi berpotensi menimbulkan serangan jantung, stroke, dan penyempitan arteri.
Sejumlah warga mengakui panasnya cuaca di Jakarta memicu banyak keluhan kesehatan.
Which is tribal itu adalah dari komunitas masyarakat adat atau indigenous people.
Mengalami beberapa bentuk kekerasan dalam rumah tangga dan keluarga.
Sesuai dengan dress code-nya kan, warna pink.
Di sini sistemnya terbilang mudah.
Yang disusun oleh Jennifer Scherer untuk SBS News.
Padahal motif sendiri tidak jelas.
Bisa dalam satu hari ada 2 kali pengepakan.
Yang cocok untuk pesta anak-anak.
Agar tidak melalui areal kemacetan di Banyuasin.
Nah, tadi kalau kita ngomongin soal jejak atau ciri bahwa sebuah titik.
Dan itu juga dikurasi, tidak hanya asal dipilih.
Tapi pendapatannya seberapa besar sih untuk penari biasanya?
Di pasaran banyak ditawarkan kacamata anti radiasi untuk mengurangi efek negatif radiasi.
Begitupun dengan setiap gerakannya.
Tapi kalau kita sudah mulai juga pelan-pelan kita belajarin bahwa banyak aspek yang gampang.
Bahkan jauh sebelumnya bagaimana mendapatkan kesempatan dalam konteks beasiswa untuk melanjutkan studi pendidikan tinggi di Australia.
Atau di mana pun Anda mendapatkan podcast Anda.
Dan selama PCR masih belum keluar, kita tuh.
Apa yang diperagakan oleh elit-elit itu tentu akan disimak, akan dilihat dan menjadi pelajaran bagi kita semua, khususnya masyarakat di level bawah.
Buat Kapolri kita untuk.
Dan prosesnya memang diharapkan sebelum memasuki masa akhir tanggap darurat ini bisa diketemukan 40 orang tersebut.
Bahkan tidak sedikit yang menjadikan buah sebagai menu diet pengganti karbohidrat.
Mari kita jalankan dengan riang gembira, tapi juga dengan benar, seperti itu.
Tapi cerita rekaan itu tidak akan believable, itu sepertinya tidak akan hidup kalau tidak juga didasari oleh hal-hal yang nyata atau fakta yang penting itu.
Kompetisi mencari pemimpin yang paling sedikit kekurangannya, bukan mencari.
Bentang Danau Tondano meliputi 5 kecamatan.
Ketika tahun 2021 lalu.
Kemudian juga tarifnya masih di angka.
Itu kan kalau nggak salah Freddy juga udah pensiun ya kayak kalau nggak salah ya?
Ya, pertama saya sepakat bahwa peluang besar ini bukan milik PDIP semata, ini milik kita.
Kawat yang terpasang di bagian luar mesin akan membuat balok tanah liat terbelah otomatis menjadi tiga bagian.
Pak Biro menyebut PKH, ada juga sebenarnya untuk pendidikan KIP ya.
Untuk itu maka memang sosialisasi terkait dengan penjualan organ ilegal ini.
Mengapa banyak yang kemudian menganggap bahwa kesehatan mental itu penting?
Untuk membeli sesuatu barang.
Ini semua tunduk kepada hukum Israel.
Artinya itu orang datang terus bisa beli makanan, bisa nonton apa.
Seandainya pemerintah bisa untuk lebih subsidi ke rakyat-rakyat biasa, mungkin itu lebih positif lagi.
Dan seperti yang diviruskan Pak Sambo.
Pengamat musik Stanley Tulung.
Di usia-usia muda tadi adalah.
Bukan hanya ikan asinnya saja yang jadi berhenti, tapi juga nelayannya jadi tidak bisa berlayar saking cuacanya buruk.
Kalau traveling masih sudah ada tujuannya begitu ya Mbak ya?
Kalau dalam konteks pembacaan warisan dari leluhur ini.
Kan pasti goalnya adalah karya kita akhirnya bisa dimiliki dan juga diminati orang.
Ya, impor itu memang harus diatur, Pak.
Suka dukanya gimana sih? Pernah merasa atau mengalami perlakuan buruk nggak dari
Kayak bentuk apa sih kalau di kerajaan tuh?
Namun tertunda selama 2 tahun akibat pandemi COVID-19.
Kontestasi di antara tiga.
Sekali lagi komitmen dan tindakan nyata dari seluruh pihak.
Kopi yang paling dicari di warung ini adalah kopi tubruk dengan harga Rp15.000 per cangkir.
Yang satu lagi nih si Kane ini yang gue harapkan bisa.
Gempa ini menyebabkan bangunan runtuh dan tanah longsor di sejumlah titik.
Paling nyaman berduet dengan Bung Econ.
Dan dua lainnya adalah insinyur dan juga relawan.
Kami akan periksa saksi-saksi dengan harapan nanti dari keterangan saksi-saksi itu akan terus berkembang perkara ini.
Barongsai tumbuh di kota Medan dan sekitarnya sebagai seni pertunjukan.
Supaya nggak dibombardir nih paint areanya gitu.
Ada pihak korporasi, ada pihak korporasi.
Sistem kemitraan dengan mengganti uang sewa.
Angkat bicara soal kecelakaan di Tol Pejagan Pemalang.
Bahwa Palestina itu adalah negeri yang merdeka.
Garam menjadi salah satu bahan yang wajib ada di dapur.
Zat zat baik yang terkandung dalam aloe vera itulah yang memantapkan Alan memproduksi beragam produk minuman dan makanan.
Dikhawatirkan kalau terjadi dua putaran.
Karena indoktrinasinya begitu kencang.
Tertariknya karena ini, Mas.
Belajar itu dari tidak bisa menjadi bisa.
Saya sering kali menyampaikan tentang psychological check up.
Mengalami pengurangan atau penurunan.
Jadi artinya dananya dulu atau lokasinya dulu nih Pak yang lebih ideal?
Sehingga membuat masyarakat ataupun para pelaku usaha menjadi kebingungan.
Baik dari hidro, solar, angin, maupun geotermal gitu.
Tidak bisa dikendalikan menuju Pilpres 2024.
Panganan youtube dijual daring oleh sejumlah pedagang dengan cara dikemas.
Soalnya kan Bung Econ kan sempet jadi driver.
Emosi lah, atau karena.
Berdasarkan catatan Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika.
Terjadinya yang namanya autophagy atau self cleaning di badan gitu.
Sebelum kita selesai gitu ya.
Dia sanggup tubuhnya untuk mentoleransi kehilangan kadar nikotin ya.
Karena persoalannya setiap daerah punya dasar pertimbangan sendiri-sendiri.
Cuman sering kali orang mengatakan kok nggak mati-mati ya gitu.
Sedangkan kebanyakan orang, terutama yang ikut-ikut demo itu.
Sekalian editing, sekalian WFH di rumah juga, macam-macam. Macam-macam.
Saatnya isi perut di Hippie Peace Cafe.
Kita akan langsung terhubung bersama rekan saya, koresponden CNN Indonesia,
Jadi sekarang gini, anggota rumah itu biasanya pada malam hari ada yang sering makannya paling
Terus lagi PSBB juga, jadi akhirnya tol juga masih sepi kan.
Salah satunya dengan berolahraga.
Dan langsung saja kita sapa, halo, selamat pagi waktu Indonesia, Mbak Fey. Apa kabar ini, Mbak Fey?
Tanpa logistik kita nggak bisa memilih nantinya.
Kuncinya memang pertama deteksi yang lebih awal kepada bayi yang
Dengan mengetahui UV index, kita akan memantau tingkat sinar ultraviolet yang bermanfaat dan yang dapat memberikan bahaya.
Maka diperbolehkan untuk tidak menggunakan masker.
Yang diantarkan oleh Rumah Singgah Klub.
Mungkin karena dulu kan aku sama teman-teman aku ada yang bisa main kan.
Dan mereka yang tidak memilih dapat dikenai denda.
Kalau minuman kemasan sih bisa nyampe sedus.
Yaitu kondisi berdesakan di tempat sempit di mana terjadi kompresi atau saling menekan satu sama lain.
Mengkonsumsi kurma dapat meningkatkan kadar gula yang rendah selama berpuasa.
Nah, ini makanya pemerintah kemudian sekarang ini menawarkan solusinya passing grade-nya diturunkan gitu.
Baginda Nabi besar Muhammad Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam.
Mengaku dalam seminggu bisa menjual 4 hingga 5 ekor giant rabbit usia 3 bulan.
Atau sehingga istirahatnya juga mungkin terganggu, faktor nutrisi juga.
Ketika mereka mencari dukungan untuk kekerasan dalam rumah tangga.
Mereka selamat meski harus kehilangan harta benda yang dimiliki.
Ada tanggung jawab di mana dirinya sudah lengger.
Harus duduknya di gini, gini, gini. Bagaimana?
Foresta Onsen di Padusan Pacet Mojokerto ini pun buka setiap hari selama 24 jam.
Gangguan hormonal, melemahnya sistem kekebalan tubuh.
Mas. Medium hari ini pun di pasar induk Cipinang 10.800 perak per kilo.
Ini juga coba deh kita bilas dulu.
Tekun, terus Sabar. Sabar. Aduh, karena kita belajar untuk menyukai.
Sedikit demi sedikit bisa diterima oleh masyarakat dunia.
Bukan kita stigma, wah kamu gila, kamu ngamuk, kamu meresahkan.
Involve dari dasar bagaimana banknya.
Sumedang berhasil menciptakan kenaikan dari 8,52% di tahun 2020.
Terima kasih Pak Firman Kurniawan sudah bergabung dengan
Ya, meski popularitasnya meningkat,
Kemudian ini juga menjadi salah satu stasiun yang dilalui oleh jalur KRL Komuter Line terpadat selama masa cuti Lebaran dan juga masa libur Lebaran kemarin.
Atau hal mistik yang dikaitkan dengan alam alam lain.
Perbintangan itu mewakili Ziwei Doushu.
Kita manusia itu punya juga bakteri alami.
Kita bikin semacam kreasi-kreasi untuk bisa diberikan kepada anak-anak seperti itu.

Memang sangat kuat untuk keluarga yang kurang mampu.
Sebanyak 65% anak-anak tidak sarapan dan memilih jajan di sekolah tanpa pengawasan orang tua.
Siapa sangka awalnya hanya iseng, namun kini menjadi salah satu kesibukan yang menghasilkan banyak pundi-pundi rupiah baginya.
Menurut saya sebagai anak muda sangat sedih lah.
Kini harga cabai rawit merah atau biasa disebut cabai rawit setan dibanderol hingga Rp90.000 per kilogram.
Masih tinggi. Karena itulah pertanian semanggi masih eksis di Surabaya. Bahkan terdapat kelurahan
Karena nggak ada penanggung jawabnya kan.
Kita tuh melewati masa masa junior NBA kalau nggak salah ya.
Memperlihatkan kapal pukat krill di tengah kawanan ikan paus.
Masyarakat mempertanyakan proses penyidikan tersebut.
Dikiranya udah mungkin kan karena nggak ada suara sama sekali.
Mohon doanya agar mereka bisa tampil sebagai juara di Piala AFF nanti.
Itu khususnya di Jawa, Bali, Madura itu cerah.
Bagaimana kemudian terkait dengan keterlambatan atau delay pesawat?
Jadi karena ini adalah pilihan menteri itu diangkat oleh presiden ya.
Ya, sebetulnya kebanyakan target mereka tidak terlalu ini ya.
MPRS kemudian mencabut kekuasaan Presiden Soekarno.
Kemudian uji mutu juga teknis lapangannya belum detail.
Siapa kemudian psikolog yang bisa masuk ke pondok pesantren?
Ya, kalau memang penyebabnya salah satunya itu ya, apa namanya, kegiatan keagamaan.
Nah, itu kapan, Mbak?
Beredar gini, pandemi kita tidak boleh makan ini.
Kementan melalui Pusat Veteriner Farma.
Ada pemandangan unik di bawah Jalan Layang Kranji, Bekasi.
Namun tidak tertutup kemungkinan itu tadi.
You can use any technology asal pakai kan.
Dan ini adalah ibunda Kenzi, Pitriah.
Masyarakat Amerika itu non Yahudi.
Di Jalan Tunjungan Surabaya, sebuah pelang bertuliskan Kampung Wisata Ketandan.
Gempa Padalarang pada 1900.
Berkesan dari event itu apa dampaknya.
Makanya Peren itu kan masyarakatnya cukup beragam, Ibu.
Saya juga tidak sekolah ya.
Sekarang panen tidak ada, boleh dikatakan tidak ada, walaupun ada, tapi tidak sesuai dengan harapan pasar.
Akan bertindak sebagai titik awal.
Jadi ada daerah-daerah di mana di situ ada toko-toko yang menjual makanan halal gitu ya.
Atau bahkan mungkin hanya staycation di kota Anda sendiri.
Paling yang pure center hanya si Kane sama si Renard sih kalau gue lihat dari highlights Indonesia Patriots di YouTube.
Itu ootekanya tuh susah dibunuh.
Oke, ini akhirnya terbentur dengan balik lagi tadi seperti Pak Firman sampaikan.
Para petugas ini juga diberi kewenangan untuk bertindak tegas.
Nah, saya juga mikirnya kalau di dalam kampung itu uniknya itu masih dapat gitu loh.
Seperti apa nanti wujud dari seremoninya itu sendiri.
Banyak sekali pintu masuk yang mempermudah untuk barang-barang ilegal masuk ke tanah air dari produk impor.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.
Tapi inilah tuntutan demokrasi.

Termasuk melalui Mlaku-Mlaku Nang Tunjungan yang menggaet ratusan UMKM.
Ada beberapa jenis giant rabbit.
Kepala Balai Wilayah Sungai 1 Sulawesi Utara 1, Iko Mangsudana menjelaskan.
Apakah yakin Pak Abe bahwa Presiden Jokowi dalam waktu dekat ini akan berpidato kembali untuk soal yang sama?
Memang seluruh dunia tuh lagi.
Lalu kemudian ada yang bantu saya untuk buat hiasan rambutnya, jewelry, semuanya.
Jadi ini masalah humanity.
Seperti Slovakia, Rumania, dan Hungaria.
Orang yang curhat gitu ke kamu.
Yang dikeluarkan oleh Komisi Persaingan dan Konsumen Australia.
Komoditas yang ditanam di desa ini adalah kentang, sawi, daun bawang, wortel, dan seledri.
Kalau Olimpiade ya pasti lolos, udah jelas peserta. Iya. Udah jelas lolos, udah jelas lolos.
Bagi Mujib, beralih dari mantan perusak menjadi penjaga tanah dan hutan Seruyan.
Bagi Musimin, meskipun anggrek tersebut tumbuh di lereng Merapi,
Sebagai sentuhan akhir, taburi biji wijen untuk menambah cita rasa berbeda.
Tentu tidak mengalami masa Orde Baru.
Kemudian pasca erupsi kami menemukan sekitar 54 jenis.
Saya kira itu cara yang cukup komprehensif.
Nah, tapi akhir-akhir ini perwira itu lebih branch out begitu.
Jadi kita lebih leluasa bergerak gitu ya. Tapi tetap ya, prokes tetap harus dijaga.
Depan kamera nah.
Di Valencia Marathon, Agus bergabung dengan atlet-atlet elit dunia.
Ya, ini kerja yang sangat luar biasa.
Tetapi kitanya yang harus bisa memfilter mana yang memang kita butuhkan.
Dalam penanganan kasus kecelakaan yang menimpa
Karena basketnya juga bagus gitu.
Bahwa mereka diam, tapi mereka akan melihat dan menyimpan itu.
Tapi kemudian ketika ada pandangan sejumlah pihak.
Ini lebih dari dua kali lipat sebelum pandemik terjadi.
Karena kemarin sendiri pihak dari tim SAR gabungan ini berhasil melakukan proses evakuasi sebanyak 4 orang.
Meski tak disetujui sebagai wilayah ibu kota baru,
Kita tiap Senin sama Kamis ya, Chen ya?
Implikasi atau dampak tersendiri.
Saat ini proses pencetakannya sudah lebih modern, bisa menggunakan mesin khusus seperti ini.
Selain berharap bisa menyajikan debat yang berkualitas.
Coba berikan ruang sebanyak mungkin untuk dinding dada kita bergerak.
Sesuai dosis yang dianjurkan.
Tetapi tentunya harus tercapai tujuan bahwa anak itu harus mandiri dan bisa diberikan kepercayaan dirinya.
Ya, untuk bisa membangun sistem pencegahan dan penanggulangan.
Kini dengan memproduksi ekoprint, keterpurukannya pada usaha jahitnya akibat dampak pandemi.
Jadi tidak usah khawatir ketika laptop kita terjadi kerusakan selama masa garansi.
Buktinya 2022 trade surplus kita 54 miliar dolar.
Berarti cocok ini dua orang ini.
Jadi mereka banyak ke zaman dulu lah.
Dewi mengaku penilaian diberikan oleh BPOM.
Nah, jadi sejak 4 jam pertama badan mencerna makanan gitu ya sampai 8 jam.
Fitting baju dilakukan Sabtu malam di Aula Sarbini, Taman Wisata Wiladatika, Cibubur, Jakarta Timur.
Menarik nih mungkin ya buat para pemirsa yang masih single berharap.
Perwira mengembangkan sayap itu.
Kita perlu menyesuaikan diri dengan informasi baru.
Harusnya, idealnya menurut saya, sikap itu disempurnakan oleh Presiden.
Federasi Motor Internasional mengeluarkan homologasi Grade B untuk sirkuit Mandalika dalam gelaran World Superbike Seri Indonesia.
Oleh industri telekomunikasi karena efisien dan ideal.
Dalam sepak bola keberuntungan itu memang banyak berperan.
Suara kalian memang tidak dapat tergantikan.
Bahkan yang datang nggak cuma dari Jakarta loh.
Tapi kalau kita bicara mengenai volatilitas harga aset.
Hanya karena mereka tidak bisa membaca aturan pakai yang terdapat di kemasan produk.
Dia memfokuskan fokus pada kemanusiaan.
Perjalanan semanggi pun berlanjut menjadi olahan semanggi.
Nah, mungkin tujuannya adalah supaya masyarakat ini bisa pindah nih dari dunia nyata ke dunia maya.
Aturan mayoritas ganda, pendengar, membuat referendum ini sangat sulit untuk diloloskan.
Jadi persoalan pertama adalah saya kira kebijakan presiden itu hampir sama dengan kebijakan waktu pelarangan ekspor batubara ya.
Itu salah satu petunjuknya.
Kucing-kucing ini nantinya akan ditangani langsung oleh dokter hewan. Namun, ada juga.
Oh, berarti kayak PPOP gitu sekarang udah boleh main sebenarnya ya?
Berarti apa ya, keberpihakan kita kepada kaum pekerja di luar negeri itu sebenarnya sama.
Oke, ini kita gambaran dengan 4 tim yang bakal lolos.
Kehadiran pet shop di kalangan para pecinta hewan tentu sangat membantu.
Lama-lama juga dapat pesanan untuk acara.
Karena kita merayakan hari raya ini kan untuk semua komunitas.
Tak hanya mengembalikan atau menempelkan anggrek ke inangnya, Musimin juga rutin memantau dan memeriksa anggrek yang tumbuh di hutan.
Perjudian dan seterusnya. Jadi memang uang besar.
Kemudian dari Brazil sendiri mencapai 2,4 juta ton.
162, 1962. 62. Ya. Ini ya, ini untuk torpedonya.
Warga Pasanggerahan Bandung ini terpaksa mengurangi sejumlah pembelian kebutuhan rumah tangga.
Dedikasinya melestarikan anggrek Merapi harus didukung oleh berbagai pihak.
Pada 21 Agustus, konsentrasi particulate matter 2,5 sebesar 44, warna oranye yang berarti tidak sehat untuk kelompok sensitif.
Kalau ada les komputer gitu, nggak apa-apa, udah tua juga.
Yang lebih dibutuhkan adalah kacamata anti ultraviolet.
Sehingga mereka yang kategori honorer lama-lama menjadi termarginalkan.
Kalau serangan ini berhasil juga hebat.
Nah, Wage ini adalah sisi yang
Atau kalau Anda mau bisa oke kapan pun bisa setor-setor, itu bisa pakai seperti reksadana pasar uang.
Jadi, anak-anak cukup duduk manis di depan gawai, bereksperimen dengan alat-alat yang sudah dikirimkan.
Dalam papan sirkuit ini terdapat komponen-komponen elektrikal.
Tapi kembali tren di ibu kota sekitar tahun 2000.
Tapi kan ujungnya kalau yang hoarding di Oster itu terlihatnya kotor begitu dok.
Biasanya porsinya itu memang jauh lebih besar daripada normal.
Anaknya scroll TikTok dan lain sebagainya, sosial media.
Saya melihat dari awal gaya berpolitik Pak Prabowo.
Dalam menu ini, mochi yang digunakan merupakan mochi khas Taiwan yang dirasa lebih lembut dan cocok dipadukan dengan adonan pizza.
Terus badan tuh langsung, kepala langsung sakit. Itu.
Itu sistem pertahanan berubah dari zonal marking menjadi man to man marking.
Yang sebagian besar berangkat dari Stasiun Bogor menuju ke Stasiun Manggarai.
Itu tentu hampir sama dengan kasus-kasus yang penyebab tewas orang lain.
Obesitas tidak hanya terjadi pada orang dewasa, tetapi juga pada anak-anak ataupun balita.
Seberapa jauh political interest ini bisa berpengaruh terhadap
Dia terendam kehilangan pekerjaan ketika masa pandemi kemarin.
Kemudian diubah di pertengahan Mei kemarin itu menjadi 502,4 triliun.
Cut frocks or shirts hanging out. And
Yang penting kita ambil kerjaan yang enak-enak.
Anda harus memperhatikan daerah-daerah yang ada di sini, yaitu adalah pertama, tempat memasukkan kartu.
Lalu dari 1% itu kemudian lalu ternyata tidak punya kerabat, hidup sendiri gitu.
Awan cumulonimbus atau dikenal ini ya sebagai awan CB.
Ya dulu kita tuh awal-awal mulainya kayaknya jualan 10 per bulannya udah happy gitu ya.
Wawan dan Endang adalah buah keberhasilan dari usaha yang dilakukan seorang Rohman Gumilar.
Inilah panic button, inilah nomor telepon, dan kalian kalau ada masalah telepon ke situ.
Ini tolonglah gitu kan diperata gitu kan seleksinya, jangan yang di Jakarta aja.
Kuah yang terdiri dari pasta bumbu halus diaduk bersama serai, daun salam hingga matang dan masukkan santan kelapa.
Terus ngapain fokusnya tadi membuat produk digital kan?
Hingga terakhir ada 2 korban tewas dan 11 lainnya terluka.
Supaya bisa beres-beres ya.
Jadi aksi-aksi ini saya rasa akan ada turutannya.
Setelah dicetak, kerupuk kemudian dikukus sebelum akhirnya dijemur hingga kering.
Tidak sungguh-sungguh terjadi dengan sangat optimal.
Karena kalau lagi digoreng, yang satu masih mentah, yang satu udah matang.
Seperti aplikasi Jaga Semeru gitu.
Kebiasaan itu kemudian diikuti oleh pejabat tinggi negara lainnya.
Akan dicatat oleh sejarah.
Seperti Bang Dasko, Ahmad Muzani.
Ya betul, kereta yang ada di layar.
Ataupun kalau ketipisan tepungnya nggak enak, ketebalan juga nggak enak.
Ini nih, burung murai.
Karena peluang baru kadang-kadang resikonya tinggi juga.
Saya penasaran dengan youtube.
Kenapa sih kok pakai perempuan misalnya umumnya?
Empat kancing warna-warni dan mata mainan.
Sejak tanggal 11 Februari hingga tanggal 13 Februari.
Dan datanya mengkonfirmasi itu.
Nah, ini caranya bagaimana Pak untuk bisa dibudidayakan di media yang seperti ini Pak?
Opposition will see fit and not play politics in the Senate with this bill. Sementara itu, Shoebridge mengatakan.
And then kita sambil kayak nyanyi-nyanyi di luar segala macam, and then suara mereka itu lebih bagus dari aku.
Seperti berikan ruang yang cukup bagi kaki di dalam sepatu.
Bapak Anies Rashid Baswedan.
Gua Isan pamit. Rani pamit. Sampai jumpa.
Jelang berakhirnya masa jabatan beliau Oktober 2024, dan PD Perjuangan juga punya kepentingan.
And what we've seen over the past few decades is skyrocketing.
Di antaranya mewarnai ataupun melukis di media.
Jadi sebelum bergabung itu saya memberi persyaratan yang ya.
Itu bisa jadi mulainya dari situ gitu.
Kebanyakan anak Balikpapan itu pas lagi abis lulus SMA itu kenapa pada milih UWU, Kak?
Saat ini saya juga sambil melihat dan juga menonton ini pertandingan antara Vietnam dan juga Thailand.
Yang bisa menjadi color komentator.
DBL juga kayaknya belum masuk ke Balikpapan deh waktu itu.
Pembukaan lokasi wisata harus diselaraskan dengan angka penyebaran kasus.
Mudah dimasukkan narasi-narasi yang membius dia gitu kan.
Nah, itu kan lagi happening di dunia.
Dan sekarang paradigma yang salah tentang pendidikan itu tidak penting sudah tidak lagi.
Suka tidak suka harus ada keberlanjutan mereka untuk menjamin eksistensi mereka.
Nah, baru bisa dijelaskan mulai dari motifnya, lalu seberapa jauh seseorang itu memang tidak bisa mengendalikan.
Dan ini ada Satria Muda, West Bandits, Bima Perkasa, ada Satya Wacana dan Pacific Caesar.
Tak heran, ia butuh tantangan yang lebih besar.
Memilih diam, tidak bersikap di tengah situasi seperti ini.
Oh, Aditya Lumano ya berarti kan?
Bahkan juga fasilitas kremasi juga sudah mulai kewalahan karena pasien yang meninggal dunia tercatat juga semakin tinggi.
Untuk minuman anggur bersoda atau sparkling wine.
Tempat ini dapat menampung sekitar 4.000 orang dan hingga Rabu kemarin sudah terisi sebanyak 1.860 orang.
Mereka berharap peluhnya kelak akan bisa berbuah lebih manis lagi.
Mereka bertugas memastikan game berlangsung dengan lancar dan pemain tidak terganggu dengan masalah pada sistem.
Membuat komoditas ini tak terlalu diminati konsumen.
Mulanya, Musimin hanya mengembangkan 7 spesies anggrek.
Kenapa seseorang bisa jatuh sakit gitu kan?
Audi tuh kayaknya 2000 deh gue bilang ke si Derry.
Ya itu, saya kira memang perlu didalami di situ ya.

Akan jadi masalah bagi dia.
Nah, untuk pendaftaran offline-nya itu sendiri dibuka mulai 3 April sampai 13 April 2023 yang bisa daftar langsung ke lokasi di Pelabuhan Nusantara, Pelabuhan Penumpang Tanjung Priok ini.
Dibawa transmisi oleh kecoaknya.
Juga. Dan setelah itu.
Kita melihat keputusan Kapolri ini membubarkan Satgasus.
Gadis Rose, Dwi Ari, Jakarta.
Nah, ada orang yang tadi merasa bahwa katakanlah Twitter tidak terlalu bebas.
Meningkatkan resiko jatuhnya korban jiwa akibat gempa.
Dan mereka itu membawa anak, istri.
Seekor kerbau hitam akan diarak.
Masyarakat memberikan dengan relanya beberapa data yang dia miliki.
Sebenarnya sih karena rutinitas sih buat olahraga, tapi karena ada sirkuit juga jadi lebih menarik gitu.
Baik, relatif aman ya Pak kalau kita melihat dari serangan Iran ke Israel.
Ujian seleksi mandiri Unpad akan digelar pada 7 Juli mendatang dengan dua skema penerimaan.
Itunya kalau dibilang sih Jakarta Timur, tapi kalau latihannya ya pindah.
Menjadi bagian di dalamnya. Jadi sekalipun istilah talak tiga itu tidak pernah diucapkan, tapi secara de facto.
Dan ketiga adalah ya ini diperlukan kedisiplinan, ketertiban.
Dan juga selain itu salah satu kriteria lagi adalah bahwa mereka harus pemuda.
Belum ada riset terakhir yang bisa meyakinkan itu.
Semakin lama maka akan semakin jeblok.
Dan masalah pertanian itu harus dikendalikan.
Banyak hal yang menunjukkan kebesaran marwah itu.
Itu yang diberikan evidennya, buktinya oleh tentara IDF.
Thermal itu kita dari katanya sendiri ya, iso artinya sama, thermal itu suhu.
Apakah terlambat dikarenakan keteledoran si calon pemudik atau tidak, nanti akan dilihat seperti apa begitu ya.
Acuh, lalu tidak memvalidasi.
Mengupayakan berpikir positif dalam 2 pekan.
Seolah ini menunjukkan sebuah surplus kepercayaan diri.
Tapi dengan bertambah usia itu endurance makin bagus.
Nggak ada, langsung bruk gitu aja.
Nah, salah satu aspek yang saya bawa pulang dan saya rasakan.
Dari apa yang kita sering dengar di media atau yang kayak misalkan Hollywood atau apa gitu.
Kalau ini betul ingin memfokuskan agar ada kepastian hukum, tentu.
Karena rasanya kalau kita tidak mencari sumber masalahnya.
Piko Prasetyo misalnya. Pria berusia 22 tahun lulusan SMK jurusan seni tari ini merasakan betul manfaat hadirnya Rumah Lengger Banyumas.
Itulah rumah koran, tempat belajar petani.
Cuma ini di luar yang klaster-klaster ini.
Siap mensukseskan pemilu 2024.
Logam mulia itu diambil dari dalam tanah.
Bahwa ketupat ini membawa hal-hal baik ya.
Oh, nanti di debat berarti. Anies Muhaimin ini PR-nya besar di debat nanti ya.
Misalnya komputer desktop untuk pekerja video atau profesional game online.
Ini programnya seperti ini.
Oke, kalaupun ini nanti jalan sudah harus dipikirkan bagaimana gambaran.
Mungkin kan pemain asing kan udah nggak bisa gabung lagi kan.
Menurut dokter spesialis kedokteran jiwa Dr. Zulivia Oktanida, salah satu penyebabnya adalah perubahan era digitalisasi.
Kemudian mungkin juga asupan kalori yang tidak perlu berlebihan ya.
Sehingga dia perlu ditunjuk dan diangkat dan diberhentikan oleh presiden.
Dahulu, aliran sungai tersebut penuh sampah dan tidak terawat.
Sepanjang perjalanan, wisatawan akan disuguhkan dengan beberapa trek yang terjal.
Adalah mereka yang mampu membayar untuk vaksin.
Mereka akan melapor di sini adalah penumpang-penumpang yang akan terbang, Mevri, ke kota-kota atau wilayah di Jawa, Bali, dan NTT.
Dibiarkan. Ini sebentar lagi dari RW mau dibuatkan museum.
Yang disajikan Ibu Megawati kepada Pak Prabowo.
Nanti setelah itu kami akan lihat dari proses yang dijelaskan pihak direktorat, kita akan memberikan saran-saran yang tepat seperti apa.
Anak kita menjadi SDM yang unggul, dan itu programnya Pak Jokowi kan, membangun SDM unggul.
Makanya ini semakin menarik ini.
Nggak mungkin sebenarnya bagi saya karena lawannya udah luar biasa sekali.
Nah, nanti CNN Today akan kembali dengan informasi menarik lainnya.
Selama 15 hingga 30 hari sebelum diaplikasikan pada tanah.
Walaupun dia itu sudah berdomisili lebih dari 1 tahun, karena terbit KK baru akhirnya kurang dari 1 tahun.
Dan ini kita ketahui pada uji faal paru yang disebut sebagai spirometri.
Istirahat atau bahkan membawa layar Anda ke tempat yang terkena sinar matahari dapat membantu.
Pakai Zoom aja buka puasa.
Jadi saya akan katakan Mas Reno gitulah. Mas Reno.
Jadi itu penting dipertahankan oleh kita.
Berarti memang ada ancaman pendangkalan.
Bayangkan kalau itu kemudian dilihat oleh laki-laki anggota kelompok ini.
Jadi bisa ngobrol sama desainernya juga.
Bila di bulan biasa penghasilannya hanya sekitar 2,8 juta rupiah per bulan.
Yang belum teredukasi karena pengakuannya.
Nah, justru ini adalah langkah pertama.
Atau industri pangan dan budaya ini.
Serta universitas lainnya dalam rangka penyediaan fasilitas pendanaan uang kuliah tunggal UKT untuk mahasiswa.
Jadi pada dasarnya sebenarnya kalau kita normal makannya pasti berat badannya turun ya.
Klub pesertanya ini banyak masalah.
Bawa nama Kaltim nggak lolos karena kalah sama daerah lain gitu.
Hampir semua furnitur yang dijual dibuat langsung di lokasi.
Mr. Sharma harus mempelajari terminologi slang atau istilah gaul.
Jadi belum menghasilkan keuntungan ya.
Sementara penumpang mobil Audi A6.
Dan kita lihat 40% termiskin itu karakteristiknya.
Man to man terus dibawa sampai depan gawang.
Kayak apa Diponegoro lah, perang Diponegoro lah, ada perang apa namanya, perang Aceh lah, ada apa perang Patimura lah.
Dari sisi panjang gelombang untuk akses internet.
Tapi dari sisi negara demokrasi, koalisi gemuk ini apakah efektif untuk mengawal kebijakan-kebijakan dari pihak eksekutif?
Shelternya telah dihuni sekitar 1.300 ekor kucing dan 90 ekor anjing. Jumlah hewan yang
Targetnya, sedekah sayur dapat didistribusikan kepada 100 panti asuhan yang tersebar di Kota Makassar, Kabupaten Goa, Kabupaten Takalar, dan Kabupaten Maros.
Sementara sarananya masih berpotensi ada gangguan-gangguan terhadap sarana.
Ya, misalnya begitu dia daftar dengan alamat palsu segala macam.
Juga cukup bagus ya buat ngerawat kucing-kucing liar yang terlantar gitu.
Board soalnya sama dia sama Pondra ini juga kan ditugasin bawa board.
Kalau gua ya. Dua tim.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Dianggap bisa menjembatani keinginan dia melakukan hal hal.
Pak Anies Baswedan, Pak Muhaimin. Ini siapa dulu, Mas Dar?
Itu yang mau diingatkan beliau, Rifana. Memang Bu Mega, Oke.
Jadi saya kira nanti pembicaraannya akan final antara ketua umum dengan Pak Prabowo, presiden terpilih ya.
Dan dia juga termasuk salah satu orang yang bertanggung jawab sih.
Ini adalah salah satu kudapan tradisional Indonesia.
Karena dia dari Manado kayak kurang terpantau aja gitu.
Mendesak aparat penegak hukum untuk melakukan penyidikan terkait kejadian ini.
Itulah ada nur syifa atau adalah kesembuhan kepulihan dari Allah.
Di perbedaan dunia dan.
Ikan-ikan ini juga bisa ditaruh di atas atap untuk bisa dikeringkan dan prosesnya pun juga lebih cepat.
Bilang ada beberapa jenis penyakit yang harus dikatakanlah apa ya, ada di rawat lebih lanjut.
Dan inilah penting juga bahwa penegakan aturan itu ya.
Jadi setidaknya ada tiga itu yang.
Dan bagaimana penanganan yang tepat agar tak berujung pada penyakit yang lebih serius.
Menyisihkan paling tidak 10% dari penghasilan kita.
Bahkan hingga SMP dirinya tidak pernah menstruasi seperti perempuan pada umumnya.
bagi dua dananya karena dua duanya akan punya kelebihan yang masih kecil
Inka, ada KAI, ada LEN, ada Siemens.
Tapi sistem saya nggak ada sembako minyak goreng, nggak ada uang amplop.
Melihat komposisi partai politik sekarang dan bagaimana gerasak gerusuk tanda kutip gitu partai politik.
Ya setelah itu nonton ngurusin Tombak Sakti.
Ada yang kurang. Kayaknya ada yang kurang.
Untuk perubahan karakter dengan konsep gerakan literasi.
Puas keliling, saatnya ke Osplash Water Playground.
Jadi basket ditinggalin. Iya.
Tapi begadang karena banyak pikiran gitu.
Nggak sesuai dengan penyakitnya, dengan obatnya.

Satu karena kekurangan itu namanya defisiensi, itu biasanya jarang.
Semua yang sempat berpapasan di jalan itu akan di-notify lewat aplikasinya.
Ya emang itu all starnya.
Nah, ini adalah bakso mercon yang tadi saya pesen.
Sehingga memang pemerintah perlu mengatakan bahwa memang ini sudah terbukti.
Kami tentu mengingatkan untuk dihentikan.
Dalam kondisi seperti itu, sebagai petani, Jamaludin mencoba membantu mereka yang mengalami kesulitan pangan.
Nah, di dua event itu kita masuk final kan. Nah, kita punya kepercayaan diri lebih tuh.
Setiap ganti menteri pendidikan pasti ganti kurikulum.
Udah cerita-cerita dari
Mengikuti prokes pemerintah, pakai masker.
Nah, jika target menjadi juara ini tidak tercapai, apa respon PSSI dan bagaimana mempertahankan mental timnas ini?
This way? I'd say mostly not. And I think that people should be given the choice.

Biasanya itu terjadi ketika saya mengalami atau berada di posisi yang panas seperti ini.
Dan mewajibkan pengamat berada di semua kapal krill.
Yang senang melihat bekal makanan yang ia buatkan untuk anaknya.
Dan disampaikan oleh Ricky Kusumo. Anda ingin mendengar cerita-cerita seperti ini? Dengarkan di Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, atau di mana pun Anda mendapatkan podcast.
Sudah banyak yang menyampaikan seperti tadi.
Tapi ini 4 hari menurut saya sungguh manfaatnya luar biasa.
Bikoms 2024 diharapkan dapat memberikan pemahaman mengenai BUMN melalui media.
Sejak tahun 1980-an, warga Desa Baung terbiasa menggantungkan hidup dengan mengekstraksi hutan.
Ada limpahan suara nanti kalau seandainya.
Alan berhasil mengajak 25 orang menjadi anggota.
Dari sisi substansi memang satu isu yang menarik perhatian publik kan soal.
Ini tantangannya luar biasa sebagai orang tua tunggal.
Itu yang pertama, Mbak, gitu dari motifnya.
Kemudian faktor nutrisinya juga diperhatikan ya.
Taman Rekreasi Selekta tetap bertahan sejak masa kolonial.
Menurut saya itu hanya argumen-argumen yang alasan-alasan politis yang menurut saya tidak relevan.
AFF kemarin? Apalagi katanya Indonesia ini sempat diremehkan oleh beberapa klub negara tetangga. Apa betul itu, Bang?
Dari total mahasiswa di awal itu ada kisaran 137 mahasiswa yang terancam tidak bisa mengikuti kuliah pada semester selanjutnya.
Dengan sidang pergantian kelamin ini, Ani Kasanah berharap agar segera mendapatkan perubahan status menjadi laki-laki.
Oleh karena itu, pemerintah melalui Presiden Republik Indonesia.
Yang kedua, hujan es biasanya terjadi jika hujan dalam perbedaan suhu.
Dan mungkin bisa sekalian dijelaskan bagaimana ini kronologinya, bagaimana sampai tim Indonesia ini harus mundur dari ajang All England.
Kayak one meal a day atau makan cuma satu kali pada saat dinner aja.
Agunannya apa? Contohnya kalau generasi dulu kan suka beli tanah, rumah, atau hal-hal yang sifatnya ada barangnya ya.
Apa kira-kira gagasan yang akan keluar dari para cawapres itu.
Dan terakhir, ganti password dan PIN Anda secara berkala.
Berbekal pengalamannya sebagai chef restoran Jepang, Yohanes ingin menciptakan rasa khas bakso kampung yang otentik.
Walaupun masih ada bangunan yang terlihat berdiri kokoh, tetapi secara konstruksi itu sudah tidak baik lagi untuk ditempati.
Wilayah Kampung Rawa ya seperti ini.
Tanda kutip jika misalnya ada situasi A, B, C, D begitu, Bu?
Tapi untuk prakteknya sendiri.
kecuali jika memang anda adalah keluarganya
Dari sebelumnya sekitar Rp40.000 per kilogram.
Mbak Cassandra, kita melihat bagaimana kemudian sejumlah kasus yang terjadi dalam 1-2 pekan ini.
Nah, tentu saja tingkat keketatan ini berbeda-beda dari satu fakultas ke fakultas yang lain.
Sebetulnya itu kalau dengan Erick.
Sebentar lagi waktunya berbuka puasa nih.
Ya, pendidikan itu adalah wilayahnya.
Akhirnya kita coba bikin suatu ide untuk gimana kalau misalnya kita bikin perkusi.
Jadi harapan saya karena di sini kan banyak orang cenderungnya ke perkebunan sawit, Pak.
Nah, Ibu mengingatkan sebenarnya, jangan hal ini terjadi lagi di masa reformasi.
Terus kayak barang-barang bekas kan banyak yang nggak dimanfaatin.
Kita ketemu lagi dengan huruf ini ya.
Salah satu website yang dibuat oleh KPU.
Tapi mungkin juga persoalan komunikasi dari pemerintah kepada masyarakat ya.
لا.
Menjadi sesuatu yang jauh lebih bernilai.
Oke, berarti memang makanan-makanan sehat seperti sayur dan buah begitu ya.
Sebab kalau tidak, kulit kacang atom akan menjadi lebih gelap, tidak putih bersih.
Dan message-nya tuh integrated gitu.
Saking populernya, kita bisa menemukan nasi Padang di mana saja.
Kepastian hukum ini mau diarahkan pada siapa?
Hampir semua rumah baru sudah mempunyai solar panel.
Sebagaimana yang diamanatkan oleh Undang-Undang Dasar.
Hanya lamaran yang paling cocok yang akan diundang.
Karena kita tidak cuma batik yang akan dibawa, ada ecoprint juga.
Kini bisa belajar proses pertanian dan peternakan.
Dengan ukuran 2 x 3 meter ini.
Publik figur yang citranya kini mulai dikenal sebagai pelari meski bukan dari kalangan atlet.
Kita percaya bahwa tujuan Permendag ini sebenarnya baik.
Mas Umam, artinya kalau Anda bisa simpulkan memang layak ya Golkar mendapatkan jatah 5 menteri di kabinetnya Prabowo Gibran.
Untuk lelenya kita ternak dan olah sendiri. Selain itu kualitas dari lele tersebut sudah terjamin.
Dan penumpang yang menggunakan seat belt ataupun tidak pada saat pesawat tadi lagi floating.
Daya tahan tubuhnya itu sangat.
Sesuatu, yes, mereka punya sesuatu yang bisa diandalkan dalam novel ini.
Early warning system dari aplikasi yang terkoneksi dengan notifikasi, media sosial hingga sirine ini pun
Artinya operasionalnya masih sangat terbatas.
Ataupun apa namanya pembayaran pelunasan sesuai dengan kemampuan gitu.
Dia tidak boleh terkena api secara langsung.
Jadi ketika kita bisa mendeteksi orang sekitar kita berada pada situasi yang tidak nyaman,
Ya, selain tepung, bawang putih juga merupakan bahan baku utama kacang Shanghai.
Dengan terbuka itu maksud saya.
Kalau ternyata cocok, ya bagus.
Ada sisi atau ada angle begitu ya dari.
Pengungsian yang ada ataupun dibuat di sekitar lokasi ini sendiri.
Atau presiden dan vice president kami.
Samuel menyarankan saat memilih kurma sebaiknya perhatikan tingkat kematangannya.
Terus rookie, nama-nama rookie udah keluar.
Nanti bagaimana dampaknya ke saham-saham kita.
Ibu keberatan jauh ke Tanjung Sari.
Bapak Prabowo Subianto untuk menanggapi atas jawaban yang disampaikan oleh Bapak Anies Baswedan.
Sehingga ganti-ganti terus kebijakan-kebijakan.
Bagaimana, sudahkah Anda menyiapkan hantaran yang menarik bagi pasangan Anda?
Betul, dari kalangan atas sampai kalangan bawah itu butuh ikan asin.
Karena anak sudah melakukan tindakan, karena yang saya dapat info ya.
Itu di situ ketika menyamar jadi rakyat jelata pun salah satunya dalam bentuk menjadi seorang penari lengger juga.
Karena memang sebetulnya kalau saya boleh menilai ya, uji masa komersial ini.
Botak tuh lu gak dapet pacar 4 bulan anjir, jelek.
Jadi kira-kira cara bekerjanya itu seperti itu.
Kalau dia potong suku bunga, maka harga obligasi akan naik.
Telah mencapai 12,7% pada anak usia 2 hingga 5 tahun, 20,7% pada usia 6 sampai 11 tahun.
Iya, cukup berat tentunya sampai pukul 8 malam ya informasinya, baru berbuka puasa 8.30 malam.
Kita lihat kan di YouTube-nya kayak grow.
Naik SD kelas 1.
Di kereta satu unit itu.
Udah 3 episode lumayan juga pendengarnya ya, Chen ya.
Spesies kecoa sangat banyak.
Kemudian itu menjadi sarana untuk menentukan calon yang mumpuni.
Mungkin antusiasme di sana, buyer-buyernya udah.
Untuk uang sendiri di kampusnya, Pak Toto?
Memang harus punya tarik jangka panjangnya profitable.
Nah, sehingga memang kalau kita melihat.
Sejauh ini sudah ada ratusan kafe, restoran, UMKM hingga hotel yang bergabung dari seluruh Indonesia.
Karena konsep sekolah lapang itu kan kita sama-sama belajar, Pak.
Kasih kesempatan kepada tubuh untuk istirahat.
Gini, karena kan Jerman kan sempat mengalami gelombang keempat ya.
Walaupun saat ini kita belum bisa ke lapangan langsung, tapi kan minimal ceritanya dengan berapa figur-figur basket ini kan kita bisa ya berdoalah semoga lebih cepat.
Oke, last week aku cuma bisa bacanya sampai sekian.
Karena pada pagi hari, situasi polusi justru tengah mencapai titik paling buruk.
Itu ada petugas yang mengawasi dia.
Suku Sasak dengan ragam tradisi yang dimilikinya.
Kami sama-sama menyajikan semua bukti yang utuh.
Sehingga di situlah penting dan unsur-unsur hara itu.
Sumber penghasilan utama keluarga gitu ya.
Kita berjalan-jalan tuh di pesawat karena long haul ataupun penerbangan jarak jauh 11.
Sehingga kondisi ponsel menjadi seperti saat baru dibeli.
Jenazah yang belum teridentifikasi itu. Nah, proses identifikasi sendiri tidak menemui.
Seandainya memang tadi permintaan Bapak penundaan, kemudian evaluasi terlebih dahulu.
Nanyain kontak dan bagaimana cara prosedur di psikolog sih.
Ternyata ke sininya banyak orang Indonesia.
Terjadi di tubuh Polri sejak lama.
Tapi sudah tahu informasi ya kalau menggunakan maskapai ini memang harus web check in dulu.
Yaitu dengan menyesuaikan tingkat kecerahan pada gawai saat digunakan.
Tentu ini harus berkoordinasi dengan Dukcapil karena temuan ini terkait dengan dokumen yang dikelola oleh Dukcapil.
Meskipun sekarang ada Thailand di atas kertas masih 0-0 menit 65, tapi bisa saja nanti berbalik dalam beberapa menit.
Artinya akan ada pengetatan tambahan aja.
Langit biru nyaris tak pernah terlihat imbas dari polusi udara yang semakin menggila.
Gitu. Itu bisa leading juga nggak sih, Dok, ke hoarding disorder ini?
Lakukan secara berulang dengan terus mengecek nadi korban hingga sadarkan diri atau bantuan medis tiba.
Jarak dari jalan desa ke rumahnya kurang lebih 500 meter.
Di mana latar cerita memasukkan salah satu masa suram peradaban manusia di dunia, yaitu saat pandemi COVID.
Ya, intinya untuk masyarakat tentunya.
Ya, untuk penggeledahan kemarin yang kami temukan dokumen-dokumen ya memang terkait dengan perkara ini dan juga barang bukti elektronik.
Apa tuh challenge-nya? Boleh dikasih tahu ke kita?
Sangat luar biasa dan susah mendapatkan sosok yang seperti itu gitu.
Benar-benar fokus ke kucing jalanan. Apalagi suatu hari saya juga mengalami namanya kucing pribadi ya sakit, kucing pribadi sakit, kita tidak bisa mengobati gitu kan.
Kita baru hitungannya baru start karena baru ketahuan nih.
Step-stepnya sebenarnya nggak terlalu sulit. Pertama,
Tempat ini kan terbatas, kemudian juga SDM yang menangani juga terbatas.
Semua sama, mereka manusia, pemain bola juga.
Diakui Guru Besar Fakultas Biologi UGM, sekaligus Ketua Pecinta Anggrek Indonesia Yogyakarta, Endang Semiarti.
Ia sadar bahwa kini TBM Bina Kreasi Muda telah berkembang dan memberikan banyak manfaat.
Kali ini saya bersama Wisata Kreatif Jakarta akan mengunjungi beberapa kawasan yang masih kental dengan keberagaman budaya masyarakat Peranakan.
Sedangkan 7 korban lain adalah warga yang sedang melintas.
Sementara di Indonesia, sejumlah kalangan mulai menganggap lari bukan lagi sekedar olahraga, melainkan gaya hidup.
Hal-hal terkait sopan santun umum lainnya yang perlu diingat sebagai tamu.
Idul Fitri, Maulid Nabi, acara pernikahan, hingga hajatan di kawasan Kediri hingga saat ini.
Bagaimana? Anda tertarik untuk mencoba?
Prinsipnya dari rumah sakit membantu ya pemerintah dalam melakukan program ini.
Karena iga sapi memiliki daging yang berlimpah.
Pemkot Surabaya juga menyiapkan beasiswa.
Sehingga kemudian koalisi tidak tercipta instabilitas.
Saya memang tahun-tahun itu saya.
Yang tidak tahu ataupun tidak dipantau?
Informasi bahwa MERS Pusat akan mengirimkan 5 timnya ke jalur Gaza.
Kita kan sering mendengarkan bahkan masuk akademi.
Termasuk aktivitas bongkar muatnya ya. Ada kendaraan-kendaraan yang masuk, tuh truk masuk.
Ini cuman, apalagi ini dilakukan sama penyelenggara ya.
Nggak mungkin kita bisa tampung terus di sini.
Mungkin karena kering itu tadi di sononya juga sulit.
Baik, kami akan terus memantau sederet masalah yang terjadi pada LRT Jabodebek.
Kita susun dulu yang namanya Cetak Biru Pendidikan Indonesia.
Oke, nggak kecewa juga ya berarti PDI Perjuangan ketika presiden nggak hadir ya?
Dan 5 itu bukan angka yang kemudian muncul begitu saja.
Untuk menekan penyebaran PMK.
Kejadian ini membuat para orang tua khawatir dan waspada.
Tetapi karena kondisi yang ada mereka tetap saja tidak diterima.
Dan bahkan di dalam sini saya bisa melihat ada satu unit mobil yang tidak bisa dikeluarkan karena sudah terjebak dan juga tertimpa puing-puing bangunan yang ada.
Waktu yang tepat untuk mengkonsumsi buah yakni sebelum makan berat.
Dia memiliki angle yang benar.
Atau pasal-pasal yang mewajibkan misalnya kepada Polri.
Yang penting akarnya masih ada, batangnya masih utuh, daunnya masih hijau seperti ini.
Tetapi termasuk pendukung Presiden Jokowi yang berasal dari kelompok akademisi maupun kalangan intelijensia.
Besoknya makannya cuma nasi sama kecap doang.
Iya, jadi yang kita harapkan itu kesadaran dari warga.
Terus Ibu nunggu di sini ya pas perpisahan ya.
Apakah bisa kemudian kita melihat persentasinya seberapa besar ini kemudian berpengaruh?
Contohnya ada beberapa obat yang dihirup yang itu mengandung zat anti radang dan juga untuk membuka saluran nafas.
Dengan buka puasa bersama, dengan pengajian.
Tidak mudah bagi kami untuk membuktikan.
Nah, gitu ya. Terus kemudian baru ditekuk.
Oke, Ibu Megawati, ini kita breakdown ya beberapa yang menarik dalam pidatonya Ibu Mega.
Pada saat latihan, kami berusaha mendorong Agus Prawigo ini untuk mendekati waktu tersebut.
Tapi kalau umpamanya kita tanya, apa sih Pangeran Diponegoro itu sampai susah-susah ngelawan Belanda? Gerilya. Iya.
Dan ini akan menjadi pembelajaran ya sebagai efek jera kepada siapa saja yang memalsukan dokumen.
Sedikit ya walaupun bertambah musim ini ya.
Ke psikiater atau psikolog.
Komentator yang baik itu kayak gini. Ini menurut
Jadi presiden lah yang menentukan.
Tapi lebih kepada Pak Jokowi dengan internal PDI Perjuangan.
Kasusnya gitu ya. Sementara itu untuk ibadah umroh yang kembali dibuka tahun ini,
Tetapi pemerintah menjanjikan hal itu bisa segera teratasi, mengingat sampai saat ini masih ada masa tanggap darurat yang dilakukan.
Seperti mengenal angka dan huruf dan belajar mengaji.
Hal-hal seperti ini. Kita sudah mengalami Orde Baru. Dan pada tahun 98 bagaimana kita setback. Nah,
Yang tudingannya juga cukup keras misalnya kepada pemerintah Pak Jokowi.
Sedangkan kalau memang Anda membutuhkan liburan.
Untuk menghasilkan jenang gempol yang berkualitas,
Artinya jelek, tapi rasanya subhanallah enak.
Yang backgroundnya dari negara-negara Asia Tenggara.
Mendirikan wadah belajar bagi petani, kemudian kami beri nama dia Rumah Koran.
Setiap hari ada puluhan ekor kucing yang diantarkan ke rumah singgah Klo.
Peribahasa itulah yang menjadi landasan Alan untuk mengenalkan aloe vera kepada siapa saja yang berkunjung.
Atau resusitasi jantung paru.
Mojokerto sendiri menjadi daerah destinasi wisata sejarah.
Seperti itu, sehingga masyarakat ataupun warga yang tinggal di sini sudah tidak berani lagi untuk menempati rumah-rumah mereka yang masih berdiri.
Dari misalnya dari Indonesia?
Karena kita tentu harus segera move on ya ke agenda-agenda strategis, strategis nasional lainnya.
Dengan setengah harga jauh lebih untung dibandingkan harus memusnahkan makanan berlebih yang sudah tidak layak atau sudah kedaluarsa.
Be produced. So it's not just whether it's produced in one country.
Segala apa namanya profesionalismenya, literasinya dan sebagainya lah yang.
Saya kan khusus di PAUD sederajat ya.
Saat itu, ketika itu ya mungkin masyarakat masih belum ini ya.
Membawa hadiah di pesta anak-anak, pendengar.
Seperti mungkin Kementerian Sosial, Kementerian Perindustrian.
Karena apa? Karena tetap saja sebenarnya ini tanggung jawab pemerintah ya.
Bisa ditangkap oleh publik sebagai satu simbol simbol tertentu.
Atas tuduhan keji yang pernah dialamatkan di TAP MPS nomor 33 tahun 67 itu.
Seperti adanya temuan-temuan, laporan-laporan yang kemudian masuk dari pihak orang tua murid.
Cernanya penuh dengan feses, apakah
Atau BUMD, hingga lurah dan pihak-pihak lain yang dinyatakan dilarang mengikuti pemilu.
Nah, diperkirakan sementara yang kecoa Americana hanya 16 sampai 18.
Itu penting dilakukan agar situasi bisa terus terkendali.
Sedangkan kalau generasi yang lebih junior seperti milenial dan bahkan Z.
Memang si jangkriknya itu tuh butuh sekali untuk minum.
Bulan lalu, organisasinya mengeluarkan indeks tahunan nasional ke-9, Shelter, SGS Ekonomi dan Rencana Ketersediaan Persewaan. Dalam indeks tersebut ditemukan ketersediaan
Masih bingung, kadang mikirin.
Lantas bagaimana laju perdagangan pergerakan IHSG pada pekan ini?
Telah masuk ke dalam anggaran pendapatan dan belanja negara.
Belum minta intens sekarang. Kalau sekarang itu intens, gitu kan.
Dan kualitas sekolahnya sama di mana-mana.
Biar dia tetap lestari di habitat untuk generasi kita, anak cucu kita maupun dunia pendidikan yang menginginkan itu dimanfaatkan dalam ilmu pengetahuan.
Namun rawat inap gangguan jiwa untuk pengguna kartu jaminan kesehatan dibatasi, maksimal hanya 2 minggu.
Tapi ketika mereka lihat ada semacam sugesti.
Makanya di berbagai kesempatan saya ngomong.
Oke, lagi-lagi apresiasi itu cukup penting.
Ini bukan naik ya, ganti harga ya Mas ya.
Kedua 1 jam terakhir.
Dari titik sekarang sampai nah berapa tahun nih?
Dibicarakan. Jadi dulu tuh ingat.
Ini saya kebetulan lagi di Kelurahan Manggarai Selatan RW 03.
Nggak mudah untuk kita raih.
Namun ada kekhawatiran mengenai kewenangan untuk menunjuk negara.
Walaupun di tengah pandemi saat ini.
Antara income dengan kebutuhan juga.
Sekolah saya SMA itu memang apa?
Tak hanya putra sulung Gibran dan menantu Bobi Nasution yang terjun ke dunia politik.
Nggak ada listriknya mau dikasih aplikasi.
Dan hal-hal lain yang mungkin diperlukan.
Kalau kita lihat di survei, itu sih soal mereka. Iya, betul, Oh, jadi.
Dan tadi Mas dari PMI juga sama ya, menyoroti hal-hal yang sama.
Jadi kalau sekarang ini sudah mengangkut penumpang secara umum, padahal sarananya masih terbatas.
Unik aja, laki-laki kok pada bisa nari-nari begituan, sampai bahenol banget.
Jadi naiknya 5%.
Ini juga akan membantu memberikan dukungan.
Selain faktor psikologi seperti rasa cemas menjelang waktu tidur, gejala gangguan prostat juga membuat dirinya menjadi lebih sering ke kamar kecil pada malam hari.
Singkat ya.
Penyandang disabilitas itu bukan charity.
Mereka tiba-tiba menjadi anak yatim atau yatim piatu.
Sehingga mungkin tidak memiliki satu kepemimpinan yang mengikat ke bawahnya.
Aku sempet di ruqyah yang
Laptop dinilai lebih mudah dibawa berpergian dan tidak perlu tempat khusus.
Dalam jangka waktu yang cukup lama. Ini terutama dalam kondisi tubuh yang tidak fit ya.
Kita bergabung dengan koresponden CNN Indonesia, ada Desi Aritonang di Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Kita membentuknya nanti itu.
Mungkin dicoba selama masa.
Yang penuh dengan pandangan-pandangan.
Karena sudah diputuskan jauh-jauh hari.
Pesawat itu terbang di ketinggian 37.000 kaki.
Jadi selama masih ada pita hitam atau pita magnetik di belakang kartu Anda,
Atau ada childhood trauma seperti itu juga, kepo aja.
Tandemnya dia adalah Cak Muhaimin Iskandar.
Untungnya itu lumayan buat satu tarantula.
Banyak pihak, terutama masyarakat.
Karena percuma kalau M2-nya bertambah.
Terbawah mungkin nggak punya HP untuk menjawab survei.
Pada 15 Juni, Kementerian Kesehatan mencatat sepanjang Januari hingga awal Juni 2022,
Jadi kalau bisa dihindari membunuh kecoa dengan kaki telanjang.
Dan masih bersama saya Mas Nugi. Mas Nugi, ini berbicara soal apa yang sudah disampaikan oleh Presiden Joko Widodo beberapa waktu yang lalu.
Kita foto dulu, Kak. Oke, God bless you. Oke, foto dulu ya.
Wilayah seperti Cianjur, Sukabumi, Lembang, Purwakarta, serta Bandung.
Bicara tentang melalui proses kematian.
Jamaludin ingin generasi penerus petani di desa Kanreapia mendapatkan pendidikan.
Negara beradab adalah negara yang memenuhi hak kelompok rentan.
Paung itu punya mimpi untuk gimana bantu UKM itu masuk online atau digital itu dengan cepat.
Dan inginnya seperti apa sih supaya Indonesia tuh bisa maju bersama-sama ya?
Oh, Galih dan Ratna paling nggak dinyanyikan gitu kan.
Namun meski demikian memang PT KCI Kereta Komuter Indonesia sendiri sudah melakukan antisipasi jika terjadinya lonjakan pada hari pertama kerja usai cuti Lebaran.
Atau programnya STIDTK.
Hal inilah yang membuat tes usap tersebut lebih diminati dibanding tes usap PCR dengan hasil yang dapat diketahui dalam waktu 1 sampai 3 hari. Kalau.
Bisa saja kita menggunakan bahasa normatif seperti itu ya.
Di paruh kedua musim IBL 2020 ini.
Mereka mempunyai minat atau ketertarikan.
Padahal masih banyak PR-PR lain.
Cuman biasanya dia muncul di fase kronik.
Dengan hanya bermodalkan barang barang di lingkungan sekitar.
Membuang sampah sembarangan, dan pengenalan terhadap tumbuh tumbuhan.
Di Sulawesi Selatan, Desa Kanreapia dikenal sebagai salah satu daerah utama pemasok sayuran.
Sebentar lagi pemilu, sudah ditemukan nanti pemimpin yang akan terjadi.
Berhubungan dengan kematian itu sendiri.
Jadi setiap 20 menit kita menggunakan gawai, kita berhenti dulu sejenak kurang lebih.
Dalam kaum itu hanya 3 unit.
Dikenal sebagai ular terbesar di dunia yang masih hidup hingga kini.
Atau mungkin sebagian dari kita sudah berpikir duluan.
Tentunya saya yakin ya kepada negarawan beliau-beliau semua yang hari ini duduk di kabinet ya.
Senen Wage ya, mirip Pak Muhaimin itu ya.
Yang tidak harus melulu sukses, tapi cukup menunjukkan bakti agar orang tuanya bangga.
Gempa di Cianjur tahun ini bukan yang pertama kali terjadi.
Maksud Ibu Mega, jangan sampai.
Tetapi apakah memang kondisi iklim
Asupan makanan yang tidak sehat, berlebihan, serta makanan dan minuman tinggi kalori namun rendah nutrisi ditengarai sebagai faktor utama pemicu obesitas.

Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Australia yang mempertanyakan perwakilan monarki Inggris di Australia itu. Namun, kepala dari Gerakan Republik Australia menyambut baik penunjukan Miss Mostyn. Ia menggambarkan penunjukan itu sebagai sebuah pilihan yang menginspirasi.
Penghasilan jadi buruh tani tembakau ini gimana nih Pak? Cukup nggak untuk sehari-hari ini?
Saya dan mungkin pemirsa juga mengenai.
Saya ingatkan juga bahwa.
Kata warganet yang pertama saya buka dari Mari_MH.
Tak hanya sebatas tiga cabang pet shop dan grooming yang telah menjadi satu kesatuan.
Gelap sekali, bahkan mereka juga terpaksa untuk jemur baju di sini.
Planning and Progress tadi, generasi milenial berusia 18 hingga 34 tahun ini memiliki utang terbanyak sepanjang tahun lalu.
Ya situasi lah, kondisinya memang semua orang.
Kepada para pemohon perpanjangan SIM.
Amat mungkin ya, karena orang yang mengalami kegagalan ginjal kan juga bukan hanya orang luar.
Gue lebih pengen lihat Fernando di sini, di Patriots gitu.
Mereka saya kasih kepastian dibeli dengan harga yang layak Rp3.000.
Sekarang boleh saya kasih waktu untuk berikan tepuk tangan.
Kalau ada apa-apa, dan sekolah kan menerima dari berbagai aspek tadi ya.
Hujan es adalah hujan yang jarang terjadi karena memang hujan es ini terbentuk di awan tebal seperti ini.
Kemudian setelah itu muncul lagi.
Nah, dirangkumlah itu yang namanya itu sustainable fashion di dalamnya itu.
Ketika itu kami bagi di 5 wilayah.
Karena jika melanggar berpotensi pencabutan surat izin edar makanan.
Berpenggerak roda belakang atau FR, front engine rear wheel drive. Tapi di sini nggak semua mobil
Dalam ajaran Islam ada 5 rukun Islam atau sholat 5 waktu.
Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi yang kami hormati.
Gue tuh nyari sekolah lu susah bener gue tuh tadi tuh.
Hingga pernah dianugerahi maestro seniman tradisional.
Intinya sama aja kan begitu.
Penyakit yang timbul dari memakai pakaian bekas ini di antaranya adalah kurap, bisul, dan berbagai penyakit kulit lainnya.
Agar mereka tidak semata-mata kalau tidak lulus menjadi pengangguran.
Dedikasinya kepada seni tradisional bisa dibilang tak tergantikan.
Untuk menambah ketebalan, sandal dilem dengan lapisan lain.
Masih, karena ini batangnya masih ada, akarnya masih ada.
Sehari mie instan sampai 6 bungkus, minuman kemasan sampai 1 dus. Iya.
Mungkin kita mengingat zaman pandemi COVID dulu kita sering mendengar istilah herd immunity.
Kita hobi basket ini juga tetap berlanjut.
Kalau kekuatan ototnya bagus.
Kendala dan hambatan berarti karena menurut petugas kondisi tubuh jasad para pendaki yang
Anak-anak itu mereka tuh senang banget sebenarnya sama sains gitu kan.
Menjaga museum yang menyimpan cerita sejarah memerlukan kehati-hatian.
Sehingga dengan tingkat IQ rendah.
Ya? Nggak boleh ya? Kalau nggak salah ya? Setahu.
2022 awal lah, 2,5 tahun lagi. Ya.
Diajukan oleh Firly Bahuri ini mencampur adukan uji formil dengan non formil. Kalau dari Pukat UGM seperti apa pertimbangannya? Ya, kalau kita baca dari permohonan pra peradilan Firly Bahuri.
Itu sama dengan sekitar 6 bulan.
Ada beberapa daerah yang sangat sulit.
Tandanya TBM itu banyak yang mengunjungi gitu.
Selain dijual di berbagai penjuru tanah air.
Karena dari hasil pileg dan hasil pilpres, Golkar memberikan kontribusi yang cukup besar.
Mie semakin kuat dengan kecap asin dan minyak sayur plus kuah kaldunya.
Tingkat tekanan udara berbeda.
Pandemi belum sepenuhnya pulih.
Dengan suhu 250 derajat.
Halo, tadi pernyataan Pak itu benar ya.
Jadi sebenarnya tuh biar konsisten aja sih, karena kan lumayan hectic ya hidup ini.
Saudara Yusril Iza Mahendra.
Karena akan ada munas, akan ada sebuah kesepakatan baru di bulan Mei ini.
Dunia digital, ekosistem digital di Indonesia tetap menarik untuk investor. Ya.
Saya paham pasti ada yang gaptek.
Sampai akhirnya awalnya sih kita decide-nya tahun lalu sih.
Yaitu semua sebab yang menjadi akibat.
Jadi di sini kami terapkan metode seperti itu juga.
Itu syaratnya yang mudah terbakar itu satu, yaitu memiliki suhu cuaca yang cukup tinggi dan kelembapan udara yang cukup rendah.
Contohnya, kalau kita semakin berkembang kan, sekarang aja kalau umpamanya kita perhatikan kan,
Belum ada kepastian pasti penyebab faktor kelelahan ini.
Penjualan furnitur di lokasi turun drastis.
Nah, Mbak, mungkin sebelum menceritakan tentang kegiatan Ayah untuk tahun ini, Mbak Victoria dapat menjelaskan sebetulnya apa sih Ayah itu secara ringkas.
Kalau sawit seumpamanya dikembangkan di lokasi-lokasi yang memang diperuntukkan untuk sawit.
Nah, ini contohnya itu.
Tidak bisa diatur orang, tapi hanya bisa diatur sendiri. Nah,
Dan juga keduanya masyarakat sekitar awalnya tadinya.
Karena meskipun sebagian besar warga Australia memilih ya, referendum ini tidak mendapatkan suara mayoritas negara bagian.
Maka masyarakat perlu waspadai ketika terjadi hujan dengan intensitas lebat.
Kalau itu dibandingkan dengan dilakukan oleh seseorang saja.
Kalaupun toh bahasanya bukan oposisi.
Kayak ngerasanya itu udah bener-bener apa ya? Udah pesimis yang sepesimis mungkin tuh, yang paling bawah tuh pesimis.
I think secara umum, walaupun tentunya kita sedih dan berduka.
Dan krill menyimpan limbahnya jauh di dalam laut.
Atau mungkin kena noda makanan, minuman.
Itu alhamdulillah saya kelahiran tahun 62.
Menyuarakan karena ternyata aku nggak.
Tadi kan kita dapat di hutan.
Selanjutnya dicetak sesuai motif dan diplong sesuai bentuk serta ukuran.
Saya bisa bilang bahwa beberapa pemimpin bangsa ini cukup terlambat untuk merespon jasa-jasa Bung Besar ya, Presiden.
Berikut ini sebuah laporan tentang hal tersebut.
Tapi kemudian apakah dirimu sudah berarti berikutnya lagi apa ya? Yes.
Tapi badan akan mengikuti situasinya sendiri.
Yang semula pengrajin itu pegawainya orang sini.
Adalah sekitar ya kisarannya 500 juta sampai 1 miliar gitu.
Khawatir, aduh ini jangan-jangan nular nih gitu kan.
Kalau menurut saya sangat penting ya, sangat penting karena.
Lo ada ini gak, ada pemain lain mungkin yang menurut lo.
Selanjutnya, ini cara yang paling ekstrim.
Karena waktu untuk keluar dari situasi krisis, terutama karena Delta ini.
Jam 6 pagi buka sampai tutup malam jam.
Eh, tapi kemungkinan kalau misalnya ada beasiswa 100% gitu main DBL nggak boleh ya itu kalau Sinlui gitu.
Ketika tidak menyampaikan permohonan maaf.
Tetapi di sisi lain ketika dia menjadi platform global,
Banyak juga dari kalangan Nasrani, dari kalangan Katolik.
Hakim yang mengadili pra-peradilan.
Yang apa, kalau SMP harus gereja dulu gitu ya, maksudnya sebelum harus doa dulu.
Senin Wage, Senin itu adalah hari wataknya bulan.
Masih berikutnya terkait Presiden Joko Widodo yang berbicara empat mata dengan Menko Polhukam Mahfud MD di Istana Kepresidenan pada Senin sore.
Sehingga tentu saja bagaimana nanti hukum atau sanksi yang diberikan dalam aturan itu sudah ada aturannya yang terkait dengan data kependudukan.
Memantau kondisi terkini Gaza.
Ngelawan Belanda. Belanda kan senjatanya lebih komplit. Mhm.
Merupakan negara yang sangat membutuhkan gula cukup tinggi.
Seberapa banyak gangguan itu berpotensi mengancam keselamatan pengguna maupun perjalanan kereta.
Karena itu yang mau aku tanyakan sebenarnya setelah ini.
Ketika ngomong ini ketemu riuh di media sosial.
Jadi ini pembicaraan antara pimpinan partai, ketua partai ya.
Maksudnya nggak ada buat dari sekolah gitu, nggak ada nazar gitu ya, enggak ya?
Pada sore hari ini ada Komisioner Kompolnas Pak Yusuf Warsim.
Maka nantinya akan ada keputusan-keputusan lanjutan.
Mendekati satu upaya untuk menunjukkan bahwa mereka adalah pasangan yang solid misalnya.
Harusnya nggak ada. Dan sebetulnya the fact bahwa kita tuh merasa sedih dan merasa nggak siap gitu ya.
Menurut lo tim mana nih? Satu tim lah kalau boleh pilih satu tim yang bakal come up.
Akibat mata terlalu fokus pada gawai sehingga jarang berkedip.
Terus memberikan apa namanya itu saran saran.
Nah, saya menyadari nih.
Apalagi yang hutan digundul dan diganti sama pepohonan sawit.
Nah, sebenarnya kalau kemarin hitungan
Penampilan Farel juga turut disaksikan pencipta lagu Ojo Bandingke,
Tentu kalau pengusaha yang masih punya kerjaan.
Bagi Anda yang biasa berlari, treadmill bisa menjadi pilihan tepat.
Karena baru dilakukan di tanggal 12, 13, 14, 15.
Kemudian menikah dengan warga lokal dan menetap di
Ini kebetulan udah lama nih enggak. Nah, kambuh.
Sehingga kalau ada anak yang mungkin kelebihan berat badannya sudah bisa diminta untuk melakukan ya penurunan berat badan misalnya dengan berolahraga dan sebagainya.
Bisa bantu-bantu sekaligus nyari ilmu agama lah di sini.
Untuk pelanggan yang memiliki keluhan masuk angin dan pegal-pegal, jahe merah diracik bersama kunir, temulawak, dan jeruk nipis.
India itu ada menteri yang mengerjakan kerajinan.
Kan kering, Kak, lama-lama.
Since baby, you know, ain't nobody drop shit.
Berdasarkan riset kesehatan dasar Kementerian Kesehatan.
Tapi pemikiran itu lama-lama hilang.
Karena kalau saya lihat tuh laksa Tangerang tuh lebih kuahnya lebih kental satu, kedua itu.
Tentu masih terbuka lebar.
Nanti kalau penjualan itu ya sama orang-orang itu pada ngeluh.
Hal ini agar membantu kita merasa lebih cepat kenyang sehingga total asupan makanan yang dikonsumsi lebih terkontrol dan tidak berlebihan.
Bahkan Noam Chomsky, seorang Yahudi, Mbak, itu menulis buku khusus.
Undang-Undang Keuangan Negara.
Di sana karena proses sepsis.
Yang penting tidak berhutang untuk berlibur begitu ya Mbak ya.
Yang dari kendaraan pribadi menggunakan KRL.
Kalau ada lagi juga yang agak nakalan, kadang ada batu atau gimana gitu ya.
Masih dalam dialog harga BBM naik, protes merebak.
Yang berikutnya di tahun kedua 2002 medali emas.
Atas kasus kecelakaan mahasiswa UI Hasya.
ketika setiap hari kita harus jadwal piket kita harus standby di tbm itu karena pengunjung pun belum paham bagaimana itu
Dan makanya kami harapkan dukungan masyarakat juga untuk terbentuknya panitia kerja nasional ini.
Pak, nih Pak ada cup Pak, ikut dong gitu-gitu.
Manfaat zikir sendiri buat Mas sendiri seperti apa sih, Mas?
Karena sekolah lapang itu memang kami dulu itu ikut pelatihan di sekolah lapang.
Terus ya kita juga bilang jangan terlalu dipaksa kak gitu kan.
Karena juga playoff kan nggak pakai pemain asing kan, jadi kita pemain lokalnya pada fokus.
Apakah Anda setuju dari penelitian yang Anda lakukan?
Bersyukur sekali ketika kami tim lapangan tiba di sini disambut dengan cuaca yang begitu cerah.
Namun warga terus berusaha untuk memperbaiki citra kampung mereka.
Pendengar, dari udang yang diberi gel hingga anggur yang dicampur dengan jus buah.
Banyak orang menjadikannya makanan favorit karena cita rasanya yang mengundang selera dan pilihan lauknya yang beragam.
Orang merasa sudah siap menghadapi kematian.
Ia menjadi contoh pelopor pemuda mandiri di perdesaan.
Rumah Koran didirikan oleh Jamaluddin Daeng Abu bersama rekan-rekannya pada 2004.
Miliar ya, yang kemudian sudah dinikmati oleh para pihak tersangka ini.
Analisis IPW, penetapan tersangka ini.
Akan tetapi, di sisi lain masyarakat butuh menjaga daya tahan tubuh mereka.
Kini Eka memiliki 3 cabang lokasi budidaya.
Dari situ kami merasa yang dulunya kami kan sering berumput.
Ketika tenaga honorer sudah sama sekali dihapuskan, itu pemerintah harus sudah memiliki solusi jangka pendek maupun jangka panjang terkait bagaimana nanti pelayanan terhadap publik agar tidak terganggu dengan penghapusan tenaga honorer ini.
Talking badly about the boss or speaking poorly of others. Demikian.
Cipaganti yang atas ini sampai ke atas, itu sempat ada korban waktu dulu kata almarhum.
Apakah memang sebelumnya itu merupakan suatu kompilasi dari gejala-gejala?
Nah, untuk mudik gratis kali ini, antusiasmenya untuk hari pendaftaran pada hari ini memang di tempat saya di Pelabuhan Tanjung Priok di Pelabuhan Penumpang.
Bali dan Nusa Tenggara Timur. Pengunjung bisa mencicipi nikmatnya sei sapi asap, nasi tibu, dan
Apa yang mereka rasakan gitu.
Karena kita kan keadaan lagi begini juga nih.
Pasti banyak sekali saham-saham yang juga related dengan suku bunga.
Atau suara warga pribumi untuk parlemen yang permanen, pendengar.
Yang saat ini baru akan dimulai di sejumlah negara berkembang.
Ya apalagi sama tim tim baru ini kan kayak misalnya Bumi Borneo, Tangerang House.
Untuk tetap memperhatikan dan menjalankan dengan baik.
Ini kan triple irony gitu ya.
Ia juga menilai kenaikan harga telur tidak semata-mata disebabkan oleh para peternak.
Oh, ini dikerjakan oleh bermacam.
Semoga Allah Subhanahu wa taala memberi hidayah.
Apa namanya, dari data itu hampir berimbang ya.
Menjadi modal yang membuatnya jatuh hati dan rela jatuh bangun mempertahankan bisnis.
Iya, soalnya kan karena udah mulai ini kan, udah mulai kuliah kan.
Komposisi antara jatah menteri dari partai politik dengan jatah menteri dari kalangan profesional.
Ramadan ini adalah bukti bahwa ternyata tubuh bisa mentoleransi penurunan kadar nikotin dalam tubuh.

Gibran itu sebenarnya nggak kelihatan nggak begitu.
Ternyata masyarakat dunia itu punya keinginan juga loh.
Kira-kira begitu ya, kalau misalkan dulu Jakarta itu tidak ada pemilunya.
Namun mengatakan peraturan yang berlebihan.
Ya paling lebih inilah kayak cabai kan.
Ada lebih dari 150 santri yang menjalani pengobatan jiwa di Pondok Tetira.
Ya, karena sekali lagi di dalam pidato tadi malam oleh Pak Prabowo, ya, Mas Gibran maupun juga calon presiden yang lain dan tim pemenangan.
Memang sebisa mungkin akan merangkul semua.
Pada sore hari ini ada mantan narapidana terorisme Sofyan Sauri.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sunday Market yang biasanya digelar pada
Jadi ini memang ada ceritanya.
Saat mengganti harus update aplikasi, itu kan lama ya diterima oleh playernya.
Ada yang ingin sekali menonton konser Coldplay.
Berhalangan untuk bertemu Dede, salah satu tersangka pembunuhan berantai Wowon CS pada Desember lalu.
Karena tentu tidak mungkin, tidak mudah juga orang merelakan ginjal walaupun iming-iming uang ya.
Hingga menyebabkan gagal ginjal.
Pos pos besar dikapling oleh satu kekuatan politik tertentu.
Yang bisa menjadi salah satu background.
Kemudian ditabrak dan dilindas.
Ya, yang jelas karena ini wisata adventure ya.
Ya, razia kendaraan yang melanggar aturan parkir.
Research the company or the organization and understand their values and how you fit into their values. Anda dapat berlatih dengan teman.
Jadi di sini Ramadan serasa di rumah juga.
rumah tingkat dengan seng dan triplex seadanya menjadi pemandangan lazim di kampung rawa
Karena mungkin Anda sudah memiliki destinasi impian tertentu.
Kaos-kaos ini pun biasa dipesan banyak untuk dibagi-bagikan ke simpatisan.
Masyarakat pun menyediakan lahan di depan kediamannya.
Akhirnya Ibu Megawati bicara soal putusan MK tentang batas usia capres-cawapres.
Seperti Vanda tricolor yang berbunga putih dengan totol ungu kemerahan.
Selamat sore, Mbak Tiffany.
Tapi ya nyatanya tidak pernah juga itu steril dari politik.
Konsep ini pun ramai mendatangkan cuan.
Justru mendapatkan masukan dan juga banyak pengalaman ya.
Nah, dari situ sebenarnya kita bisa lihat.
Tapi setiap tahun ia selalu menyempatkan diri datang ke Indonesia untuk berlibur.
Harus ke paint area. Bisa juga.
Apa yang bisa kita lihat dari kesamaan atau benang merah ini di antara ketiga terdakwa ini, Prof?
Kita berkoordinasi juga untuk verifikasi ini.
Karena kami adalah sebuah organisasi yang sangat terbuka.
Nah, ini yang kuantifikasi ini yang belum terpenuhi.
Ada Kementerian Pendidikan, ada Kementerian Agama, ada Kementerian Sosial.
Tidak mengatur sanksi buat yang seperti itu gitu maksudnya.
Pusing pasti gitu, tapi kan kita harus dijalani aja gitu.
Kalau buat saya sih sebetulnya, kalau memang dananya mencukupi, kenapa nggak dua-duanya?
Bisa mendeteksi lebih awal potensi-potensi orang yang kemudian kemungkinan akan melakukan tindak kekerasan.
Ini yang jadi primadona hari ini.
Yang planningnya untuk tahun 2023 ini.
Tapi ini peluang emas buat.
Atau masalah ini seperti apa begitu?
Apa sih bipolar itu, apa sih gangguan
Hanya butuh waktu 1 sampai 2 detik saja.
Punya jenjang yang lebih lah dengan mereka masuk playoff.
Ini sekarang dipegang oleh pihak swasta yang kita nggak tahu orangnya siapa.
Cuman ketat sekali dengan catatan kita semua itu yang mau datang harus daftar dulu dan tempatnya juga terbatas.
Dan bagi Pak Jokowi, monggo, nggak ada masalah.
Satu momen lah di mana dia bisa.
Setiap harinya mulai dari pukul 7 pagi hingga 9 malam.
Eh, Cal, tapi ngomong-ngomong Sinlui kan dominan banget tuh di Surabaya kata lu kan. Tapi berarti lu kalau misalnya ikut cup gitu ditolak-tolakin nggak?
Lalu yang selanjutnya adalah warga yang sudah meninggal dunia.
Ya. NaCl itu adalah apa ya kandungannya ya, nutrisinya.
Kalau kita keluar dan dia tahu bahwa kita keluar.
Kalau ingin melakukan perubahan, mereka akan mendampingin dari BP POM.
Sedangkan untuk seafood tumpah bancakan, proses memasaknya hampir sama dengan lobster rempah.
Proses pemilihan umum pada saat nanti 14 Februari 2024.
Proses ini bisa disebut long COVID.
Aroma kayu manis dari masala chai membuat saya tidak sabar mencobanya.
Tapi sampai sekarang belum ada warga yang mengajukan.
Mana sayuran yang segar dan daging yang fresh, ikan yang fresh.
Itu merupakan peta internasional yang lebih bagus.
Nah, memang sulit untuk membuktikan bahwa dia sebagai sebab utama ya.
Nah, bagi Anda yang akan berwisata ke Pantai Pangandaran,
Di dalam masa operasi komersial terbatas ini.
Ataupun teknologi pertanian masih belum bisa mengalahkan faktor cuaca yang sangat anomali dalam satu tahun terakhir ini.
Kita lihat Demokrat juga sudah mulai dirangkul di dalam kabinet yang sekarang.
Juga ya apa lebih suka nonton konsernya ntar aja kalau ada tayangannya. Gitu.
Udah puluhan tahun dan memang ini kuahnya bening.
Sehingga penjualannya perlahan pulih.
Tadi saya juga sempat tanya-tanya ke beberapa warga.
Suasana di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Nanti kita akan pikirkan lagi bagaimana caranya untuk membatasi konsumsi BBM.
Ternyata liatin, beneran kinclong pemirsa.
Dan sering kali tidak sinkron satu sama lain.
Gini, sebelum jalan-jalan, bantuin aku dong nih rapi-rapi lemari ya. Oke, siap. Aku menuju ke sana.
Dan jangan lupa subscribe di newsletter kita.
Apalagi di luar Pulau Jawa ya.
Sehingga dengan demikian agenda-agenda kebangsaan itu bisa segera dilakukan dengan terhormat ya menurut saya.
Mungkin nggak ini nanti dimanfaatkan untuk satu hal yang kita tidak pernah tahu.
Air di sini saya pakai air yang mendidih, air panas.
Terus ya yang model-model edit-edit gitulah.
Dan semua ini memberikan kontribusi kuat terhadap aktivitas masyarakat.
Indonesia di Facebook.
Kita merescue kucing-kucing jalanan, kucing ketabrak kereta api, apa segala macam.
Ada istilahnya dalam sosiologi politik disebut dengan habituasi.
Bahkan di dunia belum ada yang mengimplementasikan jaringan internet generasi.
Mari ya, ini marinya adalah next ke depan.
Karena kondisi Pulau Jawa yang sudah padat.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Tentunya kita persilahkan untuk masyarakat.
Ada Merdeka Mengajar, Arkas, Kampus Merdeka, banyak sekali.
Oke, saat ini kita akan coba menanyakan kepada pembeli.
Kesehatan mental itu. Makanya dari situ.
Sekitar 28 kategori sampah plastik yang bisa mereka terima.
Hal senada juga diakui oleh Suwardi.
Ini nggak ada bintik-bintiknya. Emang.
KBRI selalu memantau ya bagaimana kondisi.
Dan tidak terpikirkan bahwa sampai sekarang ini bisa berjalan gitu.
Atau mungkin tidak ada yang alami pada kunyit yang Anda beli.
Of just how critical they are to that ecosystem.
Itu kayak anu, kamu mau sekolah mana nanti? Mau sekolah Surabaya.
Yang bisa menciderai rasa keadilan masyarakat.
Semangat Daden untuk menulis dan berkarya tak lepas dari dukungan orang tua.
Ya, sebenarnya kalau kita lihat di dalam rancangan undang-undang ini dan juga diskusi-diskusi seputar ini.
Ya, tentu menangani tersangka.
Tapi tanggal 22 Maret kemarin,
Tentang ketidaknetralan TNI Polri yang disebut tadi.
Jadi dalam 2 minggu terakhir.
Kalau mau melakukan dalam sesi latihan khusus, bisa dilakukan 4 sampai 5.
Jadi cuman hanya di sekitar universitasnya aja.
Nah, kemudian kita lihat tadi hakim tunggal PN Jakarta Selatan dengan putusannya sangat jelas.
Tapi pahami itu di kepala tadi sebagaimana dijelaskan oleh Pak Ridwan Habib.
Termasuk di antaranya masih memperhitungkan efektivitasnya.

Yang sejauh ini tidak memberi banyak kesempatan bagi tenaga honorer di instansi pemerintahan.
Sekiranya mereka memerlukan bantuan atau fasilitasi.
Itu sederhana kok, penegakan hukum yang tegas saja.
Melindungi dan memastikan mereka bisa hidup bekerja dengan tenang di sana.
Nah, ini yang kadang apa ya?
Ya, ini Pak Anies punya tanggal lahir saya sudah buka ya.
Sosialisasi terlebih dahulu untuk memastikan masyarakat memiliki akses terhadap aplikasi My Pertamina.
Padahal lahan di sana kalau kita cek lahan-lahan itu.
Anak-anak bisa kerja, dan otomatis kita harus regulasi, bisa stok barang, stok sandal.
Terus nanti aku tuh biasanya.
Dikelilingi daerah pegunungan Lambean, Gunung Kaweng, Bukit Tampusu, dan Gunung Masarang yang hijau.
2010. Berbahan plat besi, Pipit membuat topeng dengan teknik cetak dan pukul.
To give this very fine fingerprint.
Which is dia udah main juga di IBL gitu.
Rumah ini juga telah disegel tim Direktorat Tindak Pidana Ekonomi Khusus.
Karena nggak ada kegiatan barangkali seperti itu.
Jadi kalau Anda datang ke sini, saya rekomendasikan untuk memakai jaket ya.
Istilahnya menyiapkan itu, gitu ya, memadai untuk itu.
Dan ini juga sudah ada PIRT-nya, sudah ada halal.
Sehingga kita bisa melihat bagaimana peran kaisar.
Orang tua Winner memilih khitan konvensional yang tarifnya dipatok 1,3 juta rupiah karena berbagai alasan. Kalau sediain pembayaran.
Masuk Y Combinator itu jadi online selama 3 bulan gitu. Mitra Titipku dikenal sebagai Jatiper.
Lalu kemudian saya bekerja di komunitas pemberdayaan masyarakat 2009.
Agar setiap kepala daerah berkomunikasi dengan setiap pengelola wisata.
Merestui. Merestui gitu. Sehingga pasca itu.
Fiksi yang mengelaborasi sisi imajinasi dan realita, juga akademis dan non akademis.
Tapi ini bagian dari transaksi dukungan nggak?
Desainernya, profilnya akan kita jelaskan juga dalam minggu ini.
Nah, di Padusan Pacet Mojokerto yang memang memiliki sumber air panas di mata air Gunung Welirang,
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Selama ini mereka hanya bisa mengenal nama tapi tidak mengenal bentuk.
Sebelumnya dibangun oleh orang tua Jamal dan digunakan sebagai kandang ternak.
Nah, bagaimana kita bisa menyusun
Kalau dia ditanyain tuh sama wartawan, kira-kira gimana perencanaan Piala Dunia 2000 sekian tadi.
Tidak seperti nasi goreng lainnya, nasi goreng di kedai ini disajikan dengan sambal kacang dan telur goreng jumbo.
Nah, kalau kita melihat satu tahunnya sejak 2020.
Mengantisipasi bertambahnya pengunjung yang berbelanja keperluan hari raya.
Dan yang terakhir adalah dari
Tapi kalau udah pak, ah itu udah matang.
Sambil menunggu air gula merah mendidih, bulatan gempol yang tadi sudah kita buat dikukus kembali seperti ini.
Yang memang menjadi unit pelaksana teknis terhadap peristiwa KDRT yang terlaporkan. Baik.
Aspek aparat penegak hukum maupun pendampingan.
Dari arah Cimahi, dari arah selatan dan sebagainya.
Oh, ini ada pertemuan perwira di gedung.
Sesuai dugaan, dokter mengatakan adanya penyempitan pembuluh darah koroner lebih dari 95. Ini sebelum sepi
Bagi mahasiswa ilmu manajemen Universitas Terbuka yang berusia 21 tahun itu,
Tentunya ini telah kita dengarkan dengan baik dan kita melihat bahwa kemarin telah dilakukan sebuah proses demokrasi yang sangat besar.
Market would give us a good indication of our risk of exposure.
Karena penurunan penjualan yang sangat signifikan.
Kemarin latihan kita ke Kroasia, ke Turki itu pemerintah bantu ya.
Ini memang informasi-informasi seperti ini.
Jadi kita kan pembayarannya selesai sama pihak ketiga marketplace-nya itu kan.
Dan akan diputuskan di pengadilan.
Dengan adanya kawasan wisata bernama Watergong itu,
Pasti masyarakat sudah langsung.
Dia tidak ikut program deradikalisasi.
Baik, jadi memang sudah selesai ya kalau menurut Mas Adi hubungan antara PDI Perjuangan dengan kader terbaiknya yakni Presiden Jokowi.
Hingga saat ini, sudah lebih dari 100 anak yang pernah belajar baca tulis di Rumah Koran.
Bagus Adi, Klaten, Jawa Tengah.
Kalau penelitian yang secara spesifik tadi itu berlangsung 3 bulan.
Tanggal 14 Februari diperingati sebagai Hari Valentine, hari yang ditunggu-tunggu bagi mereka yang menjalin hubungan asmara.
Melalui gerakan satu rumah satu juru pemantau jentik.
Tentu dengan alasan alasan yang sudah kita pahami.
Dan di situ teman-teman bisa menemukan.
Yaitu berpakaian untuk sukses.
Yang paling bagus itu adalah shio monyet dan shio ayam.
Sehingga hampir setiap hari kita menerima, hari ini aja 3 orang.
Untuk stall kita ada 4 Ibu yang sudah konfirmasi, stall makanan.
Bagi Rohman, melakukan kegiatan di alam terbuka merupakan cara mengusir jenuh membaca di ruangan yang penuh dengan kumpulan buku-buku.
Eh, lu nyusahin gue yang nonton, tau gak lu?
Banget ya, apalagi dengan
Visi misi yang tertulis. Oke, oh, iya. Nggak banyak.
Agar opak ladu berwarna putih cerah dan awet tahan lama.
Dr. Clark mengatakan hanya sekelompok kecil PFAS yang telah diteliti pengaruhnya terhadap kesehatan manusia.
Jadi bukan apa ya, menurut saya sih nggak perlu banyak preparation lagi.
Tiba di Australia 17 tahun yang lalu sebagai mahasiswa internasional.
Nanti kalau misalnya muncul saya ambil.
Oleh sebab itu kami mengharapkan ada sebuah klausul khusus mengenai ini.
Saya akan terus memperjuangkan mereka selama saya masih diberikan kesehatan.
Baik, saya ke terima kasih Bapak-bapak, saya ke Pak Iing terlebih dahulu.
Ia juga mengatakan sebaiknya konsumsi buah secara langsung tanpa diproses terlebih dahulu.
Tapi sudah di-endorse dalam artian sesuai rekomendasi IDAI.
Oleh produsen minyak goreng ini.
Akan tetapi ini membuktikan memang.
Potong lah, sekarang mah paling satu, dua paling juga.
Iya, namanya juga wisata budaya gitu ya, udah pasti unik, seru, dan pastinya bisa menambah wawasan kita.
Oke, tenang, kita harus persiapan pakai baju yang maksimal menutupi kulit seperti lengan panjang yang saya gunakan ini.
Sih awal mula gue ngeliat divisi merah ya waktu di launching.
Saya berikan bibit gratis, saya edukasi.
Yang kedua adalah soal apa namanya, soal tidak bekerja, soal pengangguran.
Di mana ini hari yang sakral dilayakan oleh semua kader-kader PDIP di seluruh Indonesia dari ujung ke ujung, dari pusat hingga daerah.
Untuk menutup kesenjangan itu menjelang anggaran bulan Mei mendatang.
Kalau di Indo kan ada aplikasi Peduli Lindungi nih Mas untuk mendetek siapa yang kena COVID-19, akan ada.
Dan cara tercepat mereka dengan mengetahui tentang Anda.
Jadi kesempatan kami di fasilitas.
Ada dua skema yang bisa dilakukan masyarakat.
Ada yang ngebantu saya untuk buat crochet, ada yang untuk stylistnya.
Oke, artinya kalau pada saat berbuka puasa terus makannya jadi bales dendam itu sama aja bohong ya Mas ya?
Kali ini, mereka akan melakukan pertunjukan di Banyumas Culture Festival.
Setelah absen selama pandemi COVID-19,
Tapi namanya kita masih pemain muda, yang paling kita butuhkan itu konsisten.
Karena first flight atau penerbangan pertama.
Itu kan gaji seorang satpam.
Dalam memainkannya, barongsai memadukan gerakan-gerakan tari, wushu, dan kungfu khas negeri tirai bambu.
Tapi ketika peak time, 1
Kelanjutan dari polemik ini baik dari kemudian sisi pemerintah.
Apa rekomendasi yang bisa dilakukan ini, terutama kepada tim PPDB Jawa Barat?
Bagi pemerintah, produsen dan konsumer yang sah.
Genting akan didiamkan selama 3 hari ke depan.
Seperti di kawasan Garut, Satgas COVID-19 Garut mendatangi lokasi wisata air panas di Kabupaten Garut pada Minggu 29 Agustus.
Damar mengaku kebanyakan penggemarnya memilih Yellow Anaconda.
Kita memang perlu untuk mengenali gejala-gejala ini.
Kalau semuanya di rata-rata itu hampir 600 hingga 1000 hektar per tahun.
Lalu apakah IHSG akan berpotensi kembali menguat sepanjang perdagangan di awal pekan ini, Mas Henry?
Kita juga pasti banyak yang kepengen juga.
Bu Ai, tadi Anda juga menyebutkan salah satu masalahnya adalah karena masih banyaknya orang tua yang belum teredukasi dengan baik.
2 hari sebelum libur dan 2 hari setelah libur.
Karena jangan sampai dana darurat yang sudah Anda tabung.
Di samping itu masyarakat sudah tahu persis bahwa ini aset kita.
Lansia boleh datang langsung, yang penting dengan syarat adalah umur 60 tahun ke atas.
Mungkin barangkali saya sampaikan dulu bahwa ini itu bukan gelombang panas ya.
Menurut dokter Gizi RS Melinda Bandung, satu keping kerupuk bundar mengandung 65 kalori.
Para pengendara silih berganti parkir dengan membayar tarif Rp2.000.
Kalau menurut saya ya nggak usah yang aneh-aneh gitu kalau untuk bayi.
Dan karena ilegal, sulit untuk diketahui seberapa persisnya.
Yang ditakutkan bisa sampai angka 6 hingga.
Sehingga mudah untuk organize koordinasinya.
Baik itu pembuluh darah koroner di jantung, pembuluh darah di perifer, di kaki, atau bahkan mungkin di otak, serta pembuluh darah organ lain.
Spanyol itu besok, Mbak Ayu, itu akan deklarasi parlemennya terhadap kemerdekaan Palestina.
Ada beberapa hal yang berbeda yang dilakukan The Fed.
Dan mereka tahu kalau Aditya, sing, misalnya mereka bertanya, iya.
Orang tua tentu insomnia harus kita perhatikan beliau-beliau itu.
Jadi ini itu adalah panas terik.
Yang menghantam ini kan isu politik.
Acara Indonesia pun seperti di konsulat itu diadakan juga.
Saya bilang tadi, pakai ke Sleman sampai ke Bantul.
Lalu di sininya itu masih labil gitu kan.
Sehingga bukan saja dari kelompok orang-orang Indonesia.
Mengingat pintu gerbang di jalur Gaza masih ditutup oleh pihak Mesir.
Di level Menpora bahkan presiden loh.
Seperti itu, misalnya seperti katarak atau degenerasi pada retina, pada makula, seperti itu.
Itu dikirim langsung dari Gorontalo, Mbak.
Tapi sisanya sampai resolusi terakhir Oktober kemarin terhadap sanksi bagi Zionis.
Setelah selesai mengambil tanah liat, pekerjaan saya dilanjutkan untuk mencampur kedua jenis tanah tadi.
Ketika cuaca dalam kondisi stabil dan tidak ada perubahan signifikan.
Terlalu kencang kilometer pertama.
Berburu pakaian bekas atau thrifting masih dapat ditemui di Jakarta.
Tapi pembicaraan ini adalah pembicaraan antara ketua umum dan Pak Prabowo.
Spesifik in Melbourne gitu ya. Jadi.
Tak jarang petani memberikan pupuk tanpa mengindahkan aturan pemakaian.
Kita sendiri juga harus berusaha untuk bisa mengejar ketinggalan-ketinggalan tersebut ya.
Lantas apa itu turbulensi pesawat, apa saja penyebabnya, serta bagaimana menghadapinya?
Bagi Pak RW dan warga di sini, mereka sudah terbiasa berebut nafas.
Kerap kali meyakinkan mereka melihat Wowon menggandakan uang.
Lantaran sudah terbiasa, berbagai macam karya rajutan bisa dibuatnya dengan mudah.
Meski alat peraga sosialisasi dan kampanye dinilai membantu,
Tapi orang yang tidak suka kucing ketika dia melihat tidak ada overpopulasi, tingkat kekerasan itu juga pasti berkurang.
Saya kira setiap anak bangsa yang mencintai pemimpin-pemimpin bangsanya.
Bagaimana dia bisa mengajak pengikutnya, kemudian orang-orang di Jawa Tengah itu diajak untuk angkat senjata melawan Belanda.
Kita lihat nanti bagaimana hasil negosiasi dari Partai Golkar dengan Prabowo.
Baru kemudian dilakukan operasi secara komersial, secara bertahap juga.
Apa pun yang kita bisa ya, salah satunya ya melalui podcast, salah satunya melalui YouTube channel kayak gitu kan.
Tapi ada yang spesial nih dari bumbu-bumbu lawar ini ya.
Berbagai divisi kami termasuk divisi socio-cultural.
tentunya ya juga tidak bisa lepas dari pengaruh media masa ataupun tentunya sosial media ya dalam sehari hari ini ya
Sma itu yang dekat rumah aja di SMA 2 waktu itu, SMA 2 Balikpapan.
Dia tuh emang kayak lebih prioritasin namanya floorball.
Anak anak muda yang saya yakin cerdas cerdas, mungkin banyak yang lulusan luar negeri.
Bagi ketiga calon presiden, silakan.
Dioperasikan secara penuh untuk melihat dulu, mengidentifikasi kelemahan-kelemahan apa yang terjadi selama masa uji coba dengan mengangkut penumpang itu.
Inovasi Nasional, aloe vera juga mengandung prebiotik seperti esmanan dan fruktosa.
Tampak 6 buah rudal sepanjang 5 meter.
Kemudian ada beberapa lagi lah.
Ketiga adalah stamina atau fisik.
Atau membeli fasilitas kripto.
Jadi Bu Sri kalau tahu suburb di Melbourne sekitar South Yarra, Malvern.
Memiliki tugas masing-masing.
Nah, di sini apalagi untuk PTN yang berbadan hukum ya, PTNBH itu bahkan untuk jalur ketiga ini diberikan porsi sampai 50% ya.
Lo tinggal jawab setuju apa nggak setuju.
Agenda selanjutnya adalah pidato oleh pasangan calon presiden dan wakil presiden terpilih.
Jadi kita awalnya ini reseller dulu, Kak. Jadi ngambil dari supplier lain terus kita jual.
Terus kitanya juga agak menipis banyak.
Terus ada siapa sih siapa?
Dan takutnya tuh hasilnya tuh nggak maksimal gitu.
Yang paling sering, yang tentu sangat berbahaya, penumpukan di pembuluh darah koroner.
Ini kalau kata Helmi Yahya kemarin tuh Indonesia apa IBL balik ke masa kemasannya katanya.
Ditambah whipped cream, ini rasanya seger banget loh.
Namun perlu kita sadari bahwa kebakaran hutan dan lahan itu akan terjadi apabila ada pemicu.
Mari kita berani mengatasi perasaan-perasaan kita.
Karena konon katanya kalau makan nasi padang dibungkus itu porsinya lebih banyak loh daripada makan di tempat.
Bagi ASN yang bersedia pindah ke ibu kota negara Nusantara.
Tetapi begitu lebih daripada satu minggu akan menjadi masalah.
Kalau saling tentu saya ragu ya.
Ya, lalu Andre, terkait situasi terkini dari sana, bisa Anda ceritakan apakah kemudian yang menjadi dampak dari gempa ini
Langkah Musimin tak ragu saat menelusuri jalan setapak di hutan.
Satu bak truk tanah liat halus ini dihargai Rp100.000.
Jadi Kementerian Agama harus memberi ruang itu di dalam aturannya.
Dan saya pikir memang bukan berarti setiap minggu kita.
Tarif diskon sedang diinisiasi oleh Jasa Marga di ruas Jakarta Cikampek.
Presiden Jokowi mengaku membebaskan dan tidak menentukan pilihan anak-anaknya itu.
Meski berada di tren menurun, memilih untuk tidak memilih atau golput dinilai berbagai kalangan dapat menurunkan kualitas pemilu.
Dalam dunia yang semakin digital, mata uang kripto telah menjadi topik hangat yang tak terhindarkan.
Kemudian juga pihak dari medis tidak begitu aware terhadap bagaimana penanganan dini.
Kami mengajak tentunya seluruh masyarakat Indonesia untuk tetap menghormati pada proses pemilu.
Topeng monyet yang disiksa kita relokasi, kita ambil.
Kini tersangka kasus Binomo berjumlah 7 orang.
Lokasi yang memiliki kemiringan hingga 50 derajat membuat saya kepayahan.
Instan artinya langsung dapat untung gitu ya.
Dibanding posisi center itu di dalam kertas suara.
Fikri, selamat siang waktu Indonesia.
Untuk memindahkan alamat orang tersebut.
Ketika menari, lengger harus bisa berbaur dengan penonton.
Ya paling-paling ya 3 juta, 4 juta lah.
Aku di Melbourne datang Februari 2023, jadi udah sekitar 10 bulan ya.
Dan apakah ini terjadi karena sulitnya pasokan dari pasar induk?
Nah, ini dia pemirsa yang saya cari dari tadi.
Sementara ini kita dorong agar apa yang diharapkan dari pihak korban Muhammad Asa ini bisa dipahami betul oleh pihak Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya.
Dan yang menarik adalah sebenarnya hal yang lebih besar.
Artificial intelligence itu adalah sebuah teknologi yang berusaha untuk menirukan cara berpikir manusia sebenarnya.
Apakah ini memang sudah semakin menegaskan bahwa ya sudah selesai hubungan Presiden Jokowi dengan partai pengusungnya selama 7 kali ini, PDI Perjuangan?
Dengan pemberian stiker khusus bagi pengunjung sebelum masuk.
Tidak bisa dikendalikan oleh.
Tentunya keputusan ini bukan hanya semata-mata PPLN, Bu.
Itu di London yang mengatakan sepanjang dari tahun 2009 hingga 2020.
Menimbulkan masalahnya akhirnya jadi masalah sanitasi, masalah relasinya.
Iya, 2013 sampai sekarang. 2013 sampai sekarang.
Mereka ada yang sudah ikut pada dua kali sebelumnya atau Ramadan sebelumnya dan juga sudah ada yang 6 kali.
Baik, misalnya masuk di dalam konteks tadi advokasi terkait peningkatan kualitas ketika sudah masuk ranah pidana.
Cerita ke aku itu butuhnya apa.
Para ketua umum partai politik.
Atau istilahnya peta jalan.
Tiba-tiba ya beberapa distributor mulai membeli, stok kita memang kurang.
Serat yang baik untuk pencernaan. Selain itu, berdasarkan penelitian Badan Riset dan
Padahal 10 tahun sebelumnya kita itu rankingnya sangat bagus sekali.
Siapa yang akan konsisten.
Di sisi lain, anak yang dibesarkan orang tua tunggal memiliki kesempatan untuk merefleksikan diri.
Dalam lingkungan dengan tingkat kerawanan sosial tertinggi di Jakarta.
Kalau memang ini kasus ini harus dituntaskan.
Persona ini mereka tuh modelnya itu bekerja di beberapa negara fashion week yang besar.
Terutama dengan zikir la ilaha illallah itu langsung menyentuh ke kolbunya.
Kita survei dulu di mana lokasi sarangnya, kemudian lintasnya kecoaknya kita lihat.
Mending anak-anak dan para wanita yang berada di tempat pengungsian, yang lelaki mereka kembali ke.
Puasa dalam arti Jawa itu adalah kita mencoba memuaskan rasa, ngepaskan rasa.
Kalau ngasih makan, makanan kering doang ya.
Pada perpanjangan satu dan maupun kedua ya.
Untuk sebagai ibu rumah tangga itu ada tambahan penghasilan lah, seperti itu.
Karena di seluruh Indonesia itu di setiap kecamatan atau radius 5 km.
Kita lihat ada.
Mabes Polri yang diserang oleh mereka.
Mau milih tidak berbayar boleh karena ada gitu.
Dia harus lebih banyak gitu kan buat ningkatin fisiknya gitu sih.
Menanggapi jawaban dari Pak Prabowo, waktunya.
Berawal dari hobi menulis puisi, Daden telah merilis sejumlah buku.
Cari sarapan di Jakarta Selatan, banyak dong.
Dan juga organ paru itu mendapatkan perbaikan setelah ibadah puasa.
Yang atau intelektual dadernya lah dia, sebagai intelektual dader ya.
Pada saat sedang asyik bersiap mencuci youtube seperti biasa, saya dikejutkan oleh keberadaan belut laut yang tadi sudah mengagetkan saya di laut.
Eits, tapi jangan salah ya. Meski ini warung kopi, namun bukan hanya kopi saja yang dijual, tapi segala makanan tersedia di sini.
Ya, tadi sebenarnya ada hal yang menarik ya kalau dikaji.
Manajemen building selaku kita di sini semuanya.
Ada juga smoke dorper salad yang pembuatannya lebih simpel.
Hanya saja, pemerintah perlu membangun iklim transportasi yang bisa menjangkau area di luar kota Jakarta dengan harga yang ramah di kantong para pekerja.
Sakit, ya butuh pengobatan dan.
Kita nanti bisa kemudian menyusun.
Nah, hal-hal seperti ini adalah upaya dari Firly Bahuri untuk berkelit dari jeratan hukum.
Harus bertanggung jawab, harus bisa memutuskan sendiri, dan saya nggak akan ikut-ikut. Ya.
Kita punya newsletter di CNN Indonesia ya.
Biasanya orang fokus pada ketidakbisa berjalan.
Kasubdit Cyber Ditreskrimum Polda Sulsel mengatakan AI membuat aplikasi untuk diperjualbelikan.
Usaha ya, tidak selalu semua produk yang kita keluarkan itu langsung laris.
Kalau kayak gini, kenangan. Ini prosesnya memang harus dibalik-balik.
Gunakan teknologi informasi, gunakan medsos.
Langkah penting berikutnya adalah memastikan Anda membaca iklan pekerjaan itu secara menyeluruh.
Saya berdinas di Secapa Angkatan Darat.
Ada kondisi seperti itu di dalam populasi nyamuk.
Tergantung seumpama informasi dari petani ini banyak sayur nih mau disumbangkan. Oke.
Nah, semakin ke sini kok persaingan di 5.000, 10.000 kok semakin ketat.
Ya kalau kita pas tahu sih kita peringatkan juga.
Di dalam novel ini terutama itu kan banyak sekali kan tips-tipsnya itu.
Agar youtube tidak dapat masuk dan terperangkap pada jaring.
Hal ini dilakukan agar anak-anaknya tak mencari kenyamanan di luar.
Apa yang Anda cermati, kepentingan apa sehingga kemudian ini bisa disahkan penunjukan langsung oleh presiden ini?
Dilanjutkan ya, kita jangan lupakan beberapa mikronutrien yang penting yang ini bisa menjaga.
Terutama bagi orang-orang terdekat, sebagai keluarga, baik tetangga, apalagi kalau kita sering dengar ada yang ribut gitu ya.
Menurut Adam, merawat domba cukup mudah.
Camilan ini menggunakan jenis pisang tanduk yang rasanya manis.
Mereka menuntut pihak rektorat memenuhi hak mereka untuk bisa melanjutkan studi.
Mulai Senin kemarin sampai Senin depan tidak boleh keluar.
Artinya link-link yang ada.
Cuma karena pandemi kita nggak bisa pulang, jadi ya nggak bisa.
Dia bilang bahwa kamu secepatnya harus PCR test dulu.
Pasti akan punya pemikiran yang sama seperti Mas Ferry.
Apabila kondisinya tubuhnya membaik.
Kepala negara mewakili seluruh
Sebelum melakukan praktek CPR dalam keadaan darurat,
Racun dari bakteri perlu memperbanyak diri.
Jadi kalau misalnya operasionalnya baru dalam tahap misalnya terjadi hentakan pengereman.
Secara garis besar itu para pemain basket.
Bahwasanya kekuatan Indonesia itu adalah fashion yang berbasis budaya.
Banyak sekali orang-orang yang belum familiar tentang lidah buaya.
Untuk biaya pengobatan kucing rescue.
Sudah pernah, sudah dipatung juga.
Dan yang terakhir adalah terkait dengan masih adanya getaran-getaran gempa.
Apakah memang pasokan dari para petani ataupun pengepul tidak lancar, jumlahnya terbatas?
Pengangkatan 700.000 guru honorer.
Jadi ini kepentingan bukan hanya buat kita semua sebagai bangsa.
Mungkin itu harga yang relatif ya, semua orang bisa bilang murah atau mahal.
Artinya jika kita menggunakan angka yang tadi cukup konservatif tadi,
Struggle dalam menghadapi pandemi ini.
Saya persiapan kurang lebih 5 bulan ya.
Mungkin kapan-kapan CNN juga bisa mengundang.
Dikenal pada 18 Juli lalu.
Memang kita mengetahui keadaan pasca COVID ya pada organ paru ini bermacam-macam.
Setelah program untuk anak-anak dapat berjalan rutin.
Dulu kalau konsumsi sabu sama miras bisa berapa kali dalam seminggu?
Younger adults. This shows that we actually have a public health crisis with our younger people, and the government needs to do more to step up.
Nah, ini lagi yang saya kira masih menjadi sebuah iklim patriarkis terhadap anak.
CNN Indonesia meraih dua penghargaan dalam ajang BUMN Corporate Communications and Sustainability Summit atau BCOMSS 2022.
Kurang lebih 4.000 makanan atau setara dengan 500 kg makanan telah terselamatkan melalui aplikasi Surplus.
Tetapi ini sudah dibicarakan pastinya.
Cara ini ternyata ampuh ya pemirsa ya.
Di sini juga terdapat beberapa jenis durian lainnya.
Setidaknya harus membangun regulasi negara.
Tak seperti tahun kemarin, Hari Raya Idul Adha tahun ini, penjualan hewan kurban turun hingga 50.
Karena beredarnya informasi tentang peretasan data.
Dan ini menjadi salah tiga.
Dibandingkan dengan penyakit saluran pernafasan yang lain, dok?
Kondisi yang terganggu tapi masih ringan nih.
Sebelum ditumbuk, beras ketan yang sudah dicampur dengan gula dikukus kembali. Satu, dua, tiga.
Termasuk di dalamnya dilarang melibatkan unsur TNI, Polri, ASN, pejabat BUMN.
Sajian kuliner di Karapyak Valley ini bisa menjadi destinasi tambahan.
Salam sehat selalu. Assalamualaikum Bapak-bapak, selamat siang.
Kaitannya dengan data atau identitasnya di data kependudukan.
Dan juga kolaborasi antara desainer dengan komunitas.
Bukan cuma masalah pengetahuan aja, tapi
Ya, resiko seorang Firly Bahuri misalnya mempengaruhi saksi-saksi dan atau menghilangkan barang bukti.
Jadi memang gejalanya relatif lebih ringan ya.
Karena bicara tentang indigenous fashion atau masyarakat.
Namanya berasal dari nama jalan kebun binatang.
Agar penataan dan juga perapian dokumen data kependudukan itu lebih efektif seperti itu.
Nah, tetapi yang menarik kalau kita bicara mengenai India, data yang kami dapatkan memang harga gula di India itu juga meningkat.
Ini kan udah ada kita, saya dari rumah bawa sampah, kayak alat-alat pembersih, pewangi.
Jadi memang Masya Allah sih, luar biasa.
Tak hanya limbah rumah tangga, industri pangan pun memiliki masalah yang serupa.
Jadinya menurut gue Satria Muda.
Kalau urut-urutan selama ini pos pantau itu adalah ke bupati, terus baru turun-turun-turun gitu, Pak.
Saja dilakukan oleh kelompok polisian.
Dia di benangnya disusun-susun dengan rumus matematika.
Sehingga kita menjadi tumpukan masalah. Nah, ini satu tantangan bagi kita.
Kalau kita masih diberikan kesehatan, kita masih diberikan rezeki.
Pemilik kontrakan sederhana ini langsung menghubungi Pak Bahrun ketika mencium bau tak sedap dari dalam kamar kontrakan korban.
Just to know a background.
Pasien bisa menggunakan jaminan kesehatan seperti
Nah, sama-sama Senen ini menarik.
Tapi ada juga yang bagian-bagian pinggiran itu.
Pada pelaksanaan input tuh ya bisa jadi bukan hanya kesalahan human error.
Ada pilihan sajian khas Australia.
Buy di 9.050, target profitnya nanti target price-nya yang terdekat.
Nah, dengan skill itu nanti bisa diaplikasikan di rumah atau bisa kerja pada orang lain.
Dan pasti Sinteyong akan memberikan instruksi tambahan pada saat istirahat.

Oke, Mbak Mira, kalau
Dan bahkan dapat bermain bersama dengan para pemain profesional.
Kalau sawit kan dari awal pembibitan tanam itu, dari tanam aja itu 4 tahunan baru kita mendatangkan hasil.
Sosialisasi terkait dengan narkotika sudah ada.
Pada kasus Kenzi, pemeriksaan lebih lanjut masih dibutuhkan.
Dari pembukaan keran ekspor CPO dan juga minyak goreng.
Karena masih banyak teman saya lihat pilek.
Petugas kebersihan yang bekerja selama 3 jam setiap hari.
Kemudian setiap 1000 kaki itu performa VO2 max turun 2.
Alih-alih membawa makanan dan pakaian yang sejauh ini sudah melimpah di pengungsian,
Mungkin besok malam gitu ya, karena masih
Ya, memang dilema, sangat dilematis.
Paket paket wisata di luar negeri dengan alasan vaksinasi.
Secara berkala genting dan bata akan dibalik agar bisa kering dalam waktu yang sama.
Makan di rumah, hari ini masak ini, hari besok masak ini, nanti malam masak ini, kayak gitu.
Oke, thank you sekali lagi Bang Dio untuk obrolannya pada siang hari.
Kencur boba nih, kencurnya tuh nggak berasa yang pahit gitu, nggak. Enggak. Tapi dia ada rasa manisnya, tapi seger sih.
Sambil menunggu, bisa mencoba kuliner enak yang ada di sekitar sini.
Ketua Bawaslu Republik Indonesia.
Mula-mula kami ya asal ada kesibukan saja.
Kebijakan Institut Teknologi Bandung menyediakan skema pembayaran uang kuliah tunggal atau UKT.
Di luar diaspora Indonesia.
Vika, kekasih Indra Kenz, dan RP, orang tua dari Vika.
Ada 4.123 kasus DBD terjadi di ibu kota.
Ketika dalam satu bulan terakhir larangan ekspor itu terjadi.
Kalau BBM dinaikkan maka beban negara akan bertambah dan bisa saja kita menambah hutang.
Kita fokus ke kucing. Memang kita shelter kita ini utamain kucing.
Proses fermentasi dibantu dengan bakteria M4 yang diaktifasi menggunakan molase atau kecap tebu. 1
Tidak ada sekat di rumah warisan ini kecuali untuk toilet.
Kaya nutrisi, baik untuk kulit, belut juga bisa memperbaiki sel dalam tubuh. Selain itu, kandungan
Aja. Gitu. Jadi per individu ya nama desain brand muncul.
Kemudian juga ada penurunan kualitas demokrasi dan juga ada unsur politis di sana.
Adalah pertama, tes PCR menggunakan metode polymerase chain reaction.
Nah, kalau misalnya ditindak gitu gimana nanti yang para parkir di sini?
Artinya nggak hanya sepeda motornya saja, tetapi orangnya juga ikut.
Namun secara umum diperbolehkan juga untuk mengonsumsi buah setelah makan.
Untuk nanam kedelai membutuhkan cost yang besar.
Hal ini ditandai banyaknya jalan-jalan tikus atau jalan tembusan di dalam kampung ini.
Nah, ini jalan ini juga tadinya bambu. Nggak heran kalau dalamnya semuanya sampah.
Nah, sekarang problematikanya sebetulnya ada di mana?
Nah, kita mulai mungkin dengan Mas Afdal nih ya mengenai topik energi.
Golput atau tidak memilih dalam pemilu menjadi salah satu catatan bagi penyelenggaraan pemilu.
Saudara-saudara, para hadirin yang saya hormati dan saya banggakan.
Layanan antarjemput khusus hewan yang siaga menjemput bila menerima laporan ada kucing dalam kondisi kritis dan belum mendapat pertolongan.
Nggak tiap ganti menteri, programnya sama, cuman ganti baju aja, ganti nama kan begitu.
Padahal itu inti dari demokrasi kan orang bisa.
Menjadi jus atau makanan dan minuman lain agar gizi yang terserap oleh tubuh tetap utuh sempurna.
Itu sebagian besar karena kurangnya jam bertanding atau pengalaman bertanding di usia muda ya.
Karya melalui media sosial juga bisa menghasilkan pundi rupiah.
Hanya 64, tapi itu kan overall ya. Karena kalau siang sepi.
Karena salah satu kondimen atau bumbu rempah yang ada di sini adalah temu mangga yang bukan hanya sebagai penguat rasa tapi juga penguat dari aroma laksa khas Tangerang ini.
Nah, itu yang saya lihat pengaruhnya nanti ke IHSG akan positif.
Bakal ada latihan lagi, terus kayak kembali ke mes gitu sih.
Kalau dari segi kasarnya.
Obat-obatan nyeri tertentu.
Dia mau buyback 905 miliar.
Dia akan sepertinya bergeser nih dukungan ke Prabowo Gibran.
Dan bapak-bapak bangsa di negara-negara lain juga punya catatan yang sama.
Langkah-langkah untuk penanggulangan obesitas.
Perubahan ini tidak akan terlalu terlihat kecuali jika disentuh.
Brigadir Jenderal Polisi Ahmad Ramadan menyatakan.
Antara pemilih Anies dan
Kalau berdasarkan informasi yang beredar terkait dengan pesawat SQ.
Nah, ini semua akan berakhir, Mbak Rifana.
Bulan-bulan berikutnya makin banyak juga yang pesen.
Gitu. Kalau weekend kita berdua, soalnya lebih.
Sementara di Air Quality Index atau Indeks Kualitas Udara Jakarta,
Kita selalu tekankan itu, paling kita prioritaskan pelayanan itu untuk saling mengingatkan itu.
Ke kekuasaan, salah satunya adalah P3.
Saya pun bertemu dengan Pak Komarudin.
Apakah kemudian mahasiswa dan juga teman teman aktivis melihat ada ketidaktepatan komunikasi gitu?
Kalau kita mau memiliki budget yang pasti, maka sebaiknya memang ada itinerary.
Kan oke lah, Gibran berpasangan dengan Prabowo.
Bagaimana caranya berkebun dengan benar.
Alumni UI ada komunikasi dengan kami.
Pada Desember 2022, Agus coba menuntaskan misinya untuk mengalahkan rekor Eduardus Nabunome.
Kami akan kembali usai jeda, tetap bersama kami di Newsroom.
Seperti apa rumah mewah milik Indra Kenz dan juga Doni Salmanan?
Kalau maksudnya mau dengerin episode kita.
Apakah mereka mampu menemukan ide ide kreatif dari nomor nomor urut itu?
Begitu sudah check in online via website atau belum?
Karena di sini kan bentuknya kan tempat kita sama-sama belajar.
Bagi saya kan tidak perlu canggih canggih amat sebenarnya membaca ke mana arah politik Megawati.
Jadi kita itu nggak bisa kita itu udah itulah udah apa namanya ya memang keadaan dan kejadian seperti itu.
Ya, prinsipnya adalah makanan sehat ya Mbak Fani ya.
Troli ini bisa digunakan untuk membawa sepeda hingga ke area peron.
Di sini ada DPR tentunya ya, ada DPE, DPD di semua tingkatan.
Dan apakah ada bantuan logistik terutama untuk obat-obatan yang akan segera disalurkan untuk korban yang terdampak di sana?
Kalau dia ikut mengikuti ujian SMOP di Unpad.
Post playing ini sederhananya kita suka gunakan untuk kuliner, jajan, atau misalnya belanja.
Baik, saya mau ke Pak Ali Fikri.
Dibuka untuk 2 hari keberangkatan menggunakan kapal KM Dobon Solo milik PT Pelni.
Akses terhadap dukungan khusus bervariasi.
Apabila kondisi kita atau derajat imunitas tubuh kita.
Sekaligus begitu nanti kalau sudah ada waktunya yang tepat begitu.
Dokter, kalau kita bicara mengenai ISPA, tadi berita yang saya bacakan.
Mereka juga menyediakan kurma dan juga manis apa sebagai hidangan puasa.
Yang mengingat kita tidak mempunyai hubungan diplomatik.
Dan Mas Gibran sendiri kan juga masih menjadi wali kota Solo.
Jadi mungkin posisinya lebih seperti ini ya.
Sementara ini kan fokusnya ke soal ditolaknya media, apa mediasi.
Ya, saya kira itu sangat ditentukan oleh kreativitas dari pasangan calon.
Bernilai 7,8 miliar.
Jadi tergantung robekannya sejauh mana sih sebenarnya.
Mantap nih, super worth it dengan harganya ya.
Tahun baru Imlek yang jatuh pada 10 Februari 2024 merupakan tahun naga kayu dalam astrologi Cina.
Peningkatan pengawasan oleh pemerintah juga dibutuhkan untuk mencegah terjadinya dugaan predatory pricing.
Dibiayai oleh APBN, jadi tidak berbayar.
Menjadi iba, hukumannya beda.
Menjadi salah satu substitusi rasanya.
Kita berjalan kembali karena ada beberapa yang kemarin wait and see gitu ya.
As you progress in your career, it'll become more obvious where you can customize your resume for the specific roles that you apply for.
Tempat ini menjadi museum hidup Lengger Lanang.
Ada istilah yang namanya empty nest syndrome.
Begitu surat keputusan dari KPU RI terbit ya.
Jika mobil masih mampu berjalan di atas 30 km per jam,
Yang tebal banget bersama yang tebal, yang sedang dengan yang sedang.
Terutama kondisi jalan yang sempit menuju dusun.
Tapi ada yang Surabaya, Jakarta, juga Kalimantan juga pernah.
Kalau kita bicara journey berarti oke, paling nggak memang ini baru umurnya 1 tahun.
Kemudian digantikan kaisar yang baru, ayah dari kaisar yang sekarang.
Dan LDL atau low density lipoprotein yang disebut sebagai kolesterol jahat.
Jamnya juga baru sampai ketibaan terakhir kereta pukul 20, jadi jamnya juga masih sangat terbatas.
Masuk ke lapangan yang nonton nggak ada.
Dan lokasi permukiman yang berada di tanah lunak.
Ya, walaupun seorang polwan juga, saya pasti persiapan menggunakan sunblock.
Kita akan usahakan terus.
Depot SBS di Kayun ini berdiri sejak tahun.
Tapi juga pada waktu bergabung dengan mereka.
Karena pertanyaan ini hanya akan dibacakan satu kali.
Dan kini fokusnya adalah bagaimana menghentikannya.
Razia uji emisi ini merupakan bagian dari upaya mengurangi polusi udara Jakarta.
Keseruan di kota virtual ini juga akan diisi dengan game-game klasik dan tradisional.
Sumiah adalah salah satu warga desa yang bergabung dalam kelompok wanita tani.
Kemudian juga ada menantu wakil presiden.
Nah, ini asuransi kesehatan dan jiwa ini ternyata penting juga.
Membantu Ukraina saja, itu Amerika hanya kirim alutsista, tidak kirim serdadu.
Mari kita sambut anak Jakarta, Leonita Angela Suwanto.
Belum ada yang benar-benar terbukti efektif untuk mengurangi gejala sisa.
Ya kalau tahu dengan kondisi kayak gini, jangan buang-buang waktu dan uang.
Untuk bisa healingnya itu seperti apa?
Seharusnya kalau memang hasil asesmen dan profiling.
Yakni daycare, pet hotel, pet transport, cafe, hingga memproduksi makanan hewan mandiri.
Beda aja kayak gitu.
Makanya kenapa begitu puasa, kecerdasan tubuh akhirnya terjadi.
Harga beras sebelum bulan Agustus, Juni, Juli, Agustus itu harga beras tertinggi sampai 12.500 medium sampai 13.000.
Makan tanpa kerupuk berasa ada yang kurang ya.
Vina Wijaya, ibu rumah tangga ini memulai bisnis catering rumahan sejak 2014 lalu.
Ya, jadi Rifana, kalau 2019 kita dicekoi oleh isu-isu primordial. Ya.
Coba saya tanya sekarang sama Mbak Rifana sama Mas Adi Pre.
Ya, halo, selamat pagi. Kronologinya mungkin tadi sekitar jam 3-4 sore waktu Birmingham ya.
Tapi di hulunya dulu.
Para lengger sibuk menyiapkan sesaji.
Itu caranya untuk menghindari double name.
Ada dua divisi dengan roster pemainnya juga udah keluar.
Tanpa mereka tentu tidak akan.
Itu dijadiin tim nasional Indonesia.
Ada banyak sumber daya dan tempat online.
Di sisi lain kita tahu ya bahwa mengakses laman PPDB saja biasanya di saat-saat trafficnya tinggi itu sulit.
Bu Retno, ini kan yang terjadi di sini adalah sesama santri begitu ya pelakunya.
Kamu saya lihat dari tadi larimu kuat sekali, kamu atlet.
Maka penyelesaiannya adalah memahami diri sendiri, Anda masuknya ke kategori yang mana.
Punya impact yang oke juga di timnasnya nantinya. Ya.
Nah, yang perlu kita pastikan adalah selain pakai kartu chip di kartu ATM yang baru, ternyata masih ada teknologi magnetic stripe di belakangnya.
Untuk memasok aloe vera ke industri rumahan milik Alan.
Bisnis Cynthia dan Julio berkembang sampai memiliki konveksi.
Tidak diketahui dan karena akan diabadikan dalam konstitusi, maka akan bersifat permanen.
Kamu ikut saya aja ke Jakarta buat main profesional.
Supaya bisa memiliki sumber keuangan, sumber pendanaan untuk operasional kami.
Ngobrol dengan mereka permasalahannya.
Karena anjing kita pakai makan nasi dia. Oh.
Karena kami juga datang di sini bukan sebagai unggulan teratas.
Ini industri kecil rumahan gitu loh.
Editor atau membentuk tim sendiri untuk mengedit video-videonya yang akan ia unggah ke akun media sosial.
Tidak hanya perkara belutnya saja atau sambelnya saja, tapi wow. Ini nih, ada di warung spesial belut.
Hanya kurang lebih 30 menit.
Sebenarnya waktu yang efektif untuk menyebarkan.
Gencatan senjata yang terjadi di Israel dan juga di Hamas.
Apalagi kita mau berubah.
Pelajaran dari sebulan terakhir minyak goreng.
Itulah perbedaan dari IBL dan NBA.
Sebuah antrean yang panjang terjadi di bank makanan Melbourne jauh sebelum bank itu dibuka.
Itu ya paling 70 ribu kali.
Mengevaluasi karsinogenisitas dua jenis PFAS yang umum.
Para kusir ini bekerja setiap hari mencari penumpang di wilayah Kuta dan sekitarnya.
Nah, tapi kan desainer yang terkenal.
Ya, Surabaya North Quay di masa pandemi buka mulai jam 12 siang hingga 7 malam untuk hari Selasa hingga Jumat.
Tinggal nunggu nanti lawan Vietnam atau Thailand siap.
Jadi ya bisa dikatakan.
Seeing changes in productivity.
Buatlah kegiatan yang produktif untuk merangsang otak kita.
Bukan untuk keadilannya korban.
Kemudian berkeluarga 12 kali pengeluaran rutin bulanan ya.
Sekali kamu bisa ke psikolog.
Dan aplikasi PPDB itu sudah terintegrasi dengan Maps ya.
Karena memori masa lalu yang melekat tidak bisa diulang.
Lalu ada beberapa ketakutan, kemudian dikatakan bisa berefek ke manusia.
Makanya yang ditanya harusnya yang 40% terbawah. 40.
Kami sebenarnya tidak memperjualbelikan secara umum.
Saya akan langsung tadi bertanya kembali kepada Ibu Dian.
Atau dinilai menjadi salah satu bisnis masa depan, kok kayaknya enggak ya.
Fanatisme pun berbuah manis karena bisnisnya kian laris. Lalu sebenarnya siapa yang diuntungkan?
Kemudian yang kedua kita lihat adalah cicilannya.
Kereta sempat berasap ya mungkin dari pengereman.
Atau justru ada peluang pelaku lain yang membantu?
Menurut Pak RW, pendataan warga memang menjadi masalah klasik yang dihadapi Kampung Muka.
Lebih banyak daripada 8 triliun tersebut.
Meskipun tidak ada kata-kata permintaan maafnya begitu ya.
Otomatis ambil sapu, gimana caranya ngusir jauh-jauh dari dia.
Menurut saya untuk wilayah pertama untuk wilayah Jabodetabek itu memang menurut saya belum siap semuanya ya.
Menjadi penyambut sekaligus pengenal bagi pelancong yang hendak bertandang ke sana.
Harga untuk semua jenis roti yang saya pesan ini hanya Rp5.000.
Serta produk-produk palsu.
Dia suka ini naik kuda gitu di rumah gitu.
Jadi itu menurut aku something yang very exciting.
Kolaborasi antara pengobatan medis dan terapi keagamaan bisa menjadi racikan yang pas untuk memulihkan orang dengan gangguan jiwa.
Kalau kita kan dari kuluk ini mengambil dari bulu ayam jago.
Tinggal kita aduk deh.
Kuasa hukum Ferdy Sambo Rasamala Aritonang berharap majelis hakim bersikap akuntabel dalam pemeriksaan dakwaan yang telah dibuat jaksa penuntut umum dalam sidang perdana kasus pembunuhan berencana Yosua Huta Barat.
Akut kita adalah pengawasan terhadap mantan.
Dan biasanya sulit dihilangkan hanya dengan deterjen aja.
Khusus untuk tanah lembut, sebelum dikirim akan dihaluskan menggunakan mesin penggiling.
Oh, jahe ya. Udah, terus kasih ini.
Orang melihat kematian sebagai
Oke, itu kita lihat sendiri ya barikade-barikade yang didirikan pemerintah di sana untuk ya pembatasan sosial tentunya karena gelombang baru virus corona ini. Iya. Ya, seperti itu.
Kontainer itu tiap hari bisa masuk, bahkan lebih.
Yang berujung ke mencerdaskan kehidupan bangsa.
Gue habis lulus gue langsung cari kerja dulu.
Sudah berapa lama Mas Afdal di Melbourne?
dua puluh tiga agustus konsentrasi pm dua lima sebesar lima puluh tiga dimana warna oranye ini artinya tidak sehat untuk kelompok sensitif
Mengagetkan nih karena kita hitung tadi Ibu Megawati lebih dari 4 kali mengingatkan agar TNI dan Polri.
Dan saat ini sudah bergabung dengan kami di studio ya, langsung nih Daniar.
Karena apa yang disampaikan Pak Sambo dengan penuntut umum.
Begitupun juga dengan Singapore Airlines.
Itu menurut gue tidak akan mudah digoyahkan lah.
Kan otoritas terbesar kan ya, yang menghandle sepak bola ya FIFA gitu loh. FIFA.
Pendidikan dan peran serta masyarakat tentu di program-program inilah KPK ke depan akan menjadi concern utama tentunya.
Kontroversial, yang barangkali kurang mengakar dan tidak mendapatkan aspirasi publik yang memadai.
Ya, artinya bukti bukti yang disampaikan oleh penuntut umum kemarin itu.
Selama ini, Deo banyak dibantu oleh beasiswa dari alumni untuk membayar UKT.
Pendapatan dari setiap panen bisa mencapai belasan juta rupiah.
Nah, ini benar apa nggak benar saya nggak tahu. Iya.
Anda bersama SBS Bahasa Indonesia.
Jadi bisa jadi dia akan mengalami amplifikasi goncangan.
Kemudian disiramkan ke sayuran yang mereka petik dari hutan.
Saya menyampaikan bahwa pidato dari beliau itu mengingatkan semua dan Mbak Rifana tadi sudah menyimpulkan bahwa.
Sindiawati juga menambahkan, selain vitamin,
Banyak ketidaksempurnaan pada saat ini. Begitu Mbak Rifana. Oke, jadi Bu Mega juga merasakan bahwa rezim
Masyarakatnya ada sudah memang di bibir danau ada.
Sampai akhirnya sekarang udah sehari bisa ya seratusan lah.
Elit-elit bisa menunjukkan keteladanan yang lebih kuat.
Dia hanya memeriksa syarat formil.
Ya, saya rasa pada saat ini ada disinformasi yang luar biasa.
Rasa welas kasihnya pada hewan-hewan yang dititipkan padanya. Sebagai penghuni terbanyak, kucing-kucing di
Dan daerah mana saja yang harus diwaspadai dengan suhu tinggi?
Cynthia yang sebelumnya merupakan karyawan di bidang teknik mesin.
Air ya tadi, air tidak bisa dibendung.
Kalau Erick di teman.
Mereka magang sejak tahun lalu.
Khususnya dengan manajemen yang abang kolaborasi, yaitu manajemen persona gitu.
Kecoak adalah vektor membawa penyakit.
And because we have the Indonesian in us, masih ada kayak adab orang Indonesia yang sopan santun.
Biasanya memang kalau lewat sini biasanya memang beli.
Ini bisa menjadi booster nggak sih dok, kegiatan fisik atau olahraga ini untuk memaksimalkan
Mas Umam, koalisi gemuk ini sebenarnya kan bukan hal yang baru ya, di era Presiden Jokowi saat ini juga sudah dijalankan.
Mini donkey yang ramah dan paling seneng dielus-elus lehernya.
Hingga melalui strategi-strategi pendidikan, KPK juga telah mendorong implementasi pendidikan anti korupsi bagi mahasiswa.
Mahatma Gading. SMP juga?
Yang muncul di fase akut hanya sekitar 4.
Tetapi bagi yang tidak merah ini harus mendapatkan pengawasan lagi.
Jadi misalnya ring 1 terus.
Yang menangani itu bukan reserse atau badan reserse.
Lalu menyikapinya seperti apa, Dokter Uci?
Kali ini, Kimi dan Mama Egit ditemenin Miss Magic.
Sehat selalu Mas Ade, terima kasih sekali lagi atas waktunya.
Karena kan sekarang yang muncul diskursusnya di ruang-ruang masyarakat, di ruang publik adalah ini.
Jasa pemilahan sampah ini mengaku ada.
Dulu itu SMP Katolik Santo Mikael Balikpapan.
Ya. Kemudian kita tambahkan 2 jari.
Dia bisa dibuat jadi sebuah tiang besi misalnya.
Satu porsi tape ketan hitam lupis ini pun dihargai mulai Rp8.000 per porsinya.
Namun kenyataannya, Hernik justru terlantar di Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Baik, ini pendidikan huruf A.
Begitu. Oh. Kemudian diantarkan ke Kota Makassar, ke panti-panti asuhan.
Tapi dia penggerak tujuh nadi ekonomi.
Orang sana itu suka nggak dengan yang namanya.
Ini ada torpedo sebesar ini, gimana pengoperasiannya?
Otoritas Jasa Keuangan menyatakan kerjasama antara perusahaan peer-to-peer lending dengan Universitas
Dengan jauh lebih dan lebih efisien.
Pembelinya pun kebanyakan juga pembeli turun-temurun.
Tak lupa inovasi harus jalan dengan tren modest fashion dan fashion muslim yang sedang berkembang.
Untuk melihat proses pembuatan jenang gempol, saya langsung mengikuti Dakia.
Baik itu kabupaten, provinsi, dan nasional.
Biasanya perusahaan juga meminta Anda menjawab.
Bahkan bimbingan usia remaja.
Orang tua dituntut lebih kreatif menciptakan permainan edukatif bagi mereka meski di rumah saja.
Memberi argumen bahwa ini adalah bentuk keberlanjutan rekonsiliasi.
Bahan-bahannya untuk disampaikan langsung.
Sebenarnya bagaimana fenomena ini bisa terjadi?
Kekerasan fisik dan psikis ya, termasuk di dalam keluarga itu dilakukan oleh orang terdekat.
Bahwa Indonesia tuh punya banyak.
Mbak Mira juga. Sama-sama, Tiffany.
Ya, Victor, kemarin sempat terpantau ada antrean panjang dari pemudik di area konter-konter check-in di sana.
Dan kita observasi ya, mari kita sama-sama dari warga sekitar.
Oleh negara yang tidak ada hubungan diplomatik sama kita.
Dan ya itulah kembali lagi kita lihat ini divisi yang boleh dibilang agak susah diprediksi kalau menurut gua.
Oke, berarti ini mobilnya aman ya Mas untuk dilakukan perjalanan jauh pada waktu Lebaran ya Mas ya?
Hari Sabtu dan Minggu mulai pukul
Dan juga kita mempunyai situs.
Di sini masuk yang tempatnya cukup padat, gelap.
Jadi ada penurunan sebanyak 22%.
Dengan kenaikan harga dari komoditas cabai terutama dalam satu bulan terakhir. Dalam satu bulan terakhir.
Kepada kantong masyarakat pun kami sebarkan.
Sudah bersama saya melalui sambungan virtual Henry Wijaya, Head of Financial Educator Sucor Sekuritas.
Bersebelahan dengan RW 4, ada RW 5 yang hanya dibatasi rel kereta.
Itu setiap tahun pemerintah memberikan subsidi bunga untuk itu.
Karena kita basket ini adalah yang bekerja adalah kita mengurusin manusia kan.
Ini 2005 Tomang Sakti itu. Ngurusin Tomang Sakti.
Rasa tanggung jawab atas anak dan keluarganya.
Saat kami tiba kan di sini Sabtu tanggal 13 ya.
Saya pikir itu masih dalam tahap toleransi.
Yang ingin mengetahui lebih banyak seluk-beluk tentang aloe vera.
Supaya lebih mudah ketika diolah.
Kucing-kucing yang teradopsi di sini kita masih dalam pengawasan, artian kita masih suplai, kita masih subsidi untuk pengobatannya.
Urgensinya hari ini revitalisasi KUA misalnya.
Ya, seperti perbincangan kita sebelumnya begitu ya, Dea, bahwa saat ini memang di Kabupaten Garut, Jawa Barat masih menetapkan status kejadian luar biasa difteri.
Gimana nih caranya biar kita lolos dari sanksi?
Oleh karena itu, kita melihat ini tuh nggak bisa dihilangkan proses ini.
IMF meramalkan kita akan resesi.
Sebagai kondimennya, wortel dan zucchini direbus sampai empuk lalu ditumis dengan asparagus dan tomat cherry.
Apalagi buat istilah itunya mah rakyat kecil lah.
Ya, teenagers life gitu kan.
Kalau di sekitar kawasan Laut Andaman, Myanmar.
Kalau daerah lain mungkin lebih rendah dari situ.
Hal itu disampaikan Presiden dalam Rakernas Korpri di Jakarta Utara pada Selasa.
Itu ya udah jadiin hasil, ada hasilnya jadiin konten.
Sebenarnya kalau datanya saya tidak punya ya.
Sony Susmana, pakar keselamatan berkendara sekaligus pengajar senior di Safety Defensive Consultant Indonesia atau SDCI,
Jadi menganggap bahwa itu adalah cerita saya.
Kalau hubungan dagang kayaknya udah ada sih.
Kalau di data kami tersendiri.
Meskipun tidak semua pengetahuan di sini kami serap.
Fasilitas ini setidaknya masih mencukupi bagi 183 pengungsi yang masih bertahan dan ratusan relawan.
Pengembangan dari program-program TBM kita mengarah pada kebutuhan masyarakat.
Pasar udah lihat ini tanda-tandanya bahwa The Fed itu sudah mulai agak hati-hati.
Ekstrak daun stevia sebagai pemanis dalam produk minuman aloe vera yang cenderung berasa plain atau hambar.
Sementara kalau dari daging ayamnya ini, walaupun pakai ayam kampung,
Raden Adipati Wiranata Kusuma II.
Atau di luar wilayah kerja.
Nah, dari situ mulai tekunin, tekunin, tekunin. Ya udah deh akhirnya main basket.
Sementara itu, kelompok utama tidak mengatakan bahwa suara tersebut akan berisiko dan memecah belah.
Jadi tidak bisa juga kita pandang enteng.
Mereka hanya perlu dimanusiakan, dirangkul, dan dituntun dengan penuh kesabaran.
Tadi sempat ada kepanikan dari orang-orang yang berada di kawasan Senayan.
Mulai dari anak presiden.
Ya, dasar dari penyakit asma adalah
Tapi lu kan aktif di klub nih, di sekolah gimana lu kalau basket?
Sehingga fokusnya melebar ke mana-mana.
Menyebutkan ada penari dari Kadipaten Wirasaba.
Kalau misalnya melihat semua ini rapi.
Maka ada perlindungan bagi anak-anak yang ada di dalam keluarga itu.
Juga sudah mungkin juga sudah bisa membaca.
Sekaligus membangun landasan bagi hadir pemerintahan yang baru nanti.
Bagaimana kemudian Akram dan Sarah menjalankan puasa di sana?
Itu gimana tuh pilihannya waktu itu?
Disiarkan secara langsung di televisi.
Calon adopter harus menjadi member, membayar biaya administrasi sebagai orang tua asuh.
Kalau Indonesia ingin survive.
Yang satu akan jadi mesin yang sangat bisa tahan lama di rumah, upgradable.
Di area deket kancing.
Takut pada caleg yang nggak bayar gitu.
We have to have a latihan, ya kayak latihan di Opera House. Kayak
Kuahnya atau juga karena jenis dagingnya. Kalau Anda suka yang mana? Sate, sate, sate. Paket.
Biasanya itu kita kan layanan 24 jam ya.
Kebetulan ibu di PAUD, ibu kan butuh.
Di mana sekolah itu kewenangan daerah.
Namun, bagi yang mengalami gangguan ginjal, kandungan kalium dalam sayuran dan buah-buahan justru dapat memperburuk kondisi ginjal.
Di situ Agus ya setengah marah gitu loh. Setengah marah, setengah kesel semuanya.
Yang kini telah menjadi puing.
Supaya kalibrasinya itu makin akurat sehingga misalnya dari sisi penyetelan sarana keretanya, persinyalannya.
Secara apa namanya, secara kebermanfaatan secara energi pun juga sama gitu ya.
Maka dia akan mencari sekolah yang paling dekat dengan rumahnya.
Pria yang akrab disapa Zaidan ini bahkan telah mengoleksi sedikitnya 8 ekor tarantula.
Mengandung gula. Kondisi itu diperparah dengan porsi makan yang tidak sedikit dan sering.
Bahkan meskipun berangkat pada jam sibuk yang biasanya menjadi momok tersendiri.
Dalam artian susah, kita harus juga mengembangkan.
Jadi selain melibatkan masyarakat Indonesia yang di Melbourne.
Tujuannya agar api tidak menjilat bagian atap yang bisa membakar seluruh bangunan tungku.
Nah, nanti setelah itu dia akan memakai atau mencari yang namanya.
Warung ini terkenal dengan menu gado-gado siramnya.
Tapi belum pernah sekalipun mendapatkan juara.
Nah, kalau di dunia nyata, konsep daripada virtual reality ini diusung sama pendiri Facebook sekaligus Meta.
Ada Mas Burhanuddin Muhtadi. Selamat sore Profesor Burhanuddin Muhtadi.
Apakah di Sabtu dan Minggu berkomunikasi dengan orang tuanya.
Selain perawatan, pakan juga jadi salah satu.
Dari mulut Gibran, Kaisang dikabarkan mengincar posisi eksekutif, bukan legislatif.
Kenapa tiba-tiba ada 400, duitnya dari mana?
Singgah Klo adalah kucing-kucing tak bertuan yang baru ditemukan dalam kondisi kritis dan.
Tangga kayu reot ini menjadi akses satu-satunya naik ke lantai dua.
Nanti kalau ada yang beli dari konten kita, kita dapat persentase gitu.
Akhirnya sejak saat itu Bung Karno meninggal dunia dengan membawa beban yang amat berat.
Sydney have access to services as well.